Ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta, Mahfud MD menjawab soal kemungkinan menjadi pasangan Prabowo Subianto.
Visi PKBM itu memang mendidik anak-anak di Arung Hijau supaya menjadi lebih
Ini sama sekali nggak amis karena memang daging buah palanya ini.
Bawa air minum dari luar. Seperti Mbak Desi bisa lihat, ini kan pulau kecil ya, pulau kecil dan terpencil.
Tapi kayak respect lah dengan pemain-pemain.
Hanya sekitar 7 sampai 8 tahun lagi.
Dan latihan juga kita jadinya berkurang.
Terus kemudian kerja selesai, terus seneng suasana ramai.
Dan sanksi ini yang harusnya diperhatikan oleh PSSI.
Pak, ini P3 kan bisa dikatakan sebagai salah satu partai yang awal-awal untuk mendeklarasikan Pak Ganjar.
Mas Doni saat melakukan pembelian begitu ya, tanda kutip langsung dalam investigasi ini.
Saya pun berjalan mengikuti kerumunan.
Tapi kenapa masih menjadi makanan penonton, Pak Firman?
Nah, yang menarik perhatian saya adalah
Yang melalui gerbang tol Colomadu.
Substansinya yaitu adalah hukum kita, konstitusi kita tetap memberikan hak.
Keraton di Indonesia kan sebenarnya punya peran di masa lalu maupun di masa sekarang.
Karena angin kencang, kapal yang saya tumpangi sempat sulit berlabuh saat tiba di Banda Neira.
Meski Presiden Joko Widodo menyatakan aman,
So mendingan aku lebih calm, lebih collected.
Terakhir kita lawan peringkat jauh di atas kita masih bisa kita menang.
Ya, Pak Ketut, ini kalau kita bicara mengenai strategi khusus yang sedang dipertimbangkan pemerintah ya.
Industri kami sendiri, kualitas dari human capital itu sangat penting sekali.
Dengan anak ulun memeriksa tangannya yang patah.
Semoga ini juga dapat memberikan pengetahuan dan wawasan yang jauh lebih mendalam.
Dan dimainkan di Indonesia sekitar tahun 2020 lalu.
Hal ini tidak terjadi di indeks Indonesia, namun juga regional.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya kira kerugian korban termasuk korban jiwa akan diderita oleh kedua negara itu.
Karena apa? Takutnya orang luar itu langsung masuk, langsung ke sini.
Nah, banyak pemain-pemain bola kita juga yang keluar negeri.
Ya, selain keris ageman, Empu di Aeng Tong Tong juga membuat keris cenderamata atau souvenir.
Melainkan berasal dari berbagai daerah.
Dari para menteri-menteri yang senior ya.
Menjadi semakin tertutup gitu pikirannya, itu sangat mungkin kemudian tumbuh dan menjamur.
Saya kira ini juga model penunjukan yang natural ya.
Mengingat beragam program pemerintah yang memerlukan pendanaan seperti subsidi dan program jaminan sosial.
Bagi Sanamo, ketua Paguyuban Pelar Agung,
Ini adalah salah satu spot terbaik untuk menyelam di Banda Neira.
Ini harus kita sesali dan tidak boleh menjadi suatu formula.
menurut sejarah anna merasa lapar sekitar pukul empat sore sedangkan makan malam disajikan kepada tuhan
Menurut Agustinus Pohan, ahli hukum pidana Universitas Katolik Parahyangan,
Jadi saya masih punya kayak customer.
Ciumnya, kita hirup dulu aromanya.
Kemudian di shoot, kemudian disebarluaskan, kemudian menjadi hiburan orang.
Itu bisa berperan lah, paling tidak berperan untuk memerangi pemanasan global.
Apalagi mereka yang tinggal di daerah terpencil.
Setiba di Jakarta Senin siang,
Ini kadangkala THR sebelum belum diberikan karena memang ada masih konflik hubungan industrial.
Tidak hanya menyehatkan, namun juga menyenangkan bagi berbagai kalangan usia.
Kalau misalnya ada PSBB terus tidak bisa tatap muka berarti online, kita pakai Google Meet.
Nah, tapi kalau kena patoknya ini jatuh seperti ini,
Kemudian, Juk Serna, tokoh yang menjadi guru Raja Sumenep sampai akhirnya.
Match up-nya pas, dia pasti bisa, gue yakin banget.
Ramah tamah. Harapannya, klinik terapung ini bisa melayani warga desa di pelosok Seruyan dengan ramah.
Batas waktu pindah dari Desa Bate tinggal satu hari lagi.
Nah, sebelum bongkar ini semua, saya isi kepada salah satu kawan saya.
Paling tidak 9 jam, 10 jam perjalanan.
Dalam mengawasi pelaksanaan pemberian THR dari para pengusaha dan juga perusahaan.
Kini Zumba sudah memiliki beragam variasi, salah satunya Zumba Toning.
Nah, kita melihat suatu sisi lain.
Bisa mencapai top perform yang lama banget, amin.
Usia angkot di Denpasar yang melebihi 25 tahun dan tidak diremajakan inilah yang membuat pemilik angkot tidak lagi bisa mendapat izin trayek dengan alasan keselamatan dan kelayakan.
Karena itu adalah gunung tertinggi kedua di Indonesia ya, Kerinci.
Maksudnya pressnya dari awal sampai akhir tuh dia nggak sama sekali nggak ngendorin.
Itu kan karena mungkin bahasa Chinese Chinese Kan R, R susah mungkin kali ya, agak susah ya. Bahasa Melayu, ya. Ini menarik.
Sebagaimana disampaikan oleh Mentan, itu langkah-langkah di sisi hulu, Mas.
Arif. Di acara tersebut, warga akan berdiskusi.
Demi meraih poin di awal musim lomba tahun ini.
Bisa mulai berkomunikasi dengan para wisatawan ini.
Ini kan ada basisnya adalah melewati sungai.
Karena kehidupan yang dulu nggak sama juga dengan kehidupan hari ini gitu.
Sebenarnya karena memang seperti lompat terlalu jauh, terlalu tinggi sebenarnya.
Kebetulan misi kami kemarin itu adalah undercover ya.
Nah, ketika di udara panas semakin panas.
Ini kayaknya hujannya udah mulai. Ah.
Oleh karena itu nampaknya sekarang ini konflik di mana pun utamanya yang sedang berlangsung tidak mungkin lepas dari pengaruh dan kepentingan.
Dan saya kira Indonesia siap untuk menjadi bagian dari peacekeeping mission itu.
Kita bisa, walaupun memang 3 bulan proses sampai 4 bulan.
Warung yang awalnya merupakan kedai kopi ini mulai mengubah konsep menjadi warung saat permintaan makanan lebih banyak daripada kopi.
Yang mengalami gatal-gatal sejak beberapa minggu terakhir.
Agak senang tapi juga agak sedih bagaimana kita dulu mau ya sedikit-sedikit uang receh ya.
Namanya Jalan Multikultural di Ansan.
Jadi memang flexing ini sudah jamak dilakukan.
Palingan sunbathing, berenang, snorkeling.
Oleh karena itu sekarang ini kalau Indonesia sungguh ingin perang di Gaza itu berakhir.
Tapi kalau nggak konsumsi yang manis ataupun gula,
Tapi juga dijadikan jalur transportasi utama warga.
Ini akan di apa ya?
Dengan senyum mengembang di bibir, Saifuddin menuju rumah calon pasangan hidupnya.
Bangunlah trust di antara negara-negara.
Dan banyak lagi, itu baru dikit yang aku bisa sebutin, panjang banget.
Mungkin nilai tukar meningkat, kemudian terjadi capital outflow dan sebagainya.
Mereka bisa nafkahin keluarga mereka.
Luncuran doa yang dipanjatkan dari berbagai penjuru negeri adalah limpahan pertanda yang lebih dari cukup bagi kami untuk yakin.
Dan insya Allah benar-benar kita menjadi bagian dari solusi.
Iya, kan ini unik ya, tidak semua daerah itu punya oncom.
Lantas, apa peran seorang arsitek?
Jadi kita harus selalu menjadi energi.
Karena kita tahun depan akan menjadi tuan rumah dari FIFA World Cup Under 20.
Mata uang kripto dan juga aset digital atau NFT. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Indonesia tidak ikut. Kita bagian dari non-blok, tidak ikut Barat maupun Timur, tidak ikut Pakta Warsawa ataupun NATO kalau dari sisi militer.
Sebelumnya ada beberapa hal yang Anda harus ingat.
Tanpa kita sadari, apa pun yang terjadi di tiap kawasan, termasuk geopolitik, termasuk ekonomi.
Dan yang kedua, saya punya tugas negara yang saat ini saya diberi amanah oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Poin saya begini, itu sudah terjadi.
Untuk setidaknya mengingat peran mereka, saya berbincang dengan Dr. Purwadi, pakar kebudayaan Jawa sekaligus dosen di program studi Bahasa Jawa dan Kebudayaan di Universitas Negeri Yogyakarta.
Itu dulu pas di Inggris ternyata udah partial tear.
Anda mencoblosnya di sini tidak boleh ya?
Yang akan mengajak berbagai warga dari berbagai latar belakang untuk menampilkan karya seninya.
3 minggu pertama tuh aku crossing aku jelek banget.
Targetnya itu kan awalnya kita dikasih target 15.
Sehingga lebih holistik dan solusinya akan lebih efektif.
Bahwa kita nih sebagai pemimpin harus selalu full of energy.
Kalau Israel mengatakan itu kan bukan wilayah Iran, yang saya serang kan negara lain.
Tahun 2011 ada namanya.
Karena tata kotanya dianggap lebih maju daripada daerah lain di Maluku.
Dua di antaranya dari Arema juga, dua di antaranya dari Persebaya.
Jika nantinya nanti hasil diterima dan Prabowo Gibran tetapkan menang.
Tapi seketika itu juga kami merasa dilimpahi kasih.
Kepada kaum muda yang berprestasi untuk menempatkan wakilnya dalam kontestasi Pilpres ini.
Dan kita juga harus melihat bahwa utang kita dibanding dengan GDP itu masih pada kondisi baik dan aman lah.
Saya masih ingat Mbak Caca, di era saya memimpin Indonesia dulu, kita bukan hanya aktif berdiplomasi di Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Tragedi kecelakaan maut di kawasan Subang pada Sabtu malam 11 Mei.
Kamarudin Simanjuntak selaku kuasa hukum keluarga Yosua menyatakan,
Untuk penjualan, Roni melakukan dengan cara online.
Oh gila, ankle kanan aku keputer.
Mendapatkan jaminan keamanan dan keselamatan.
Karena partai P3 ini adalah partai grassroots ya.
Nah, dari situ kita mencoba membuat suatu terobosan, yaitu klinik terapung.
Untuk saat ini total ada berapa warga, Pak Adi, yang terkena gigitan?
Pastikan kita akan lebih menjaga perbandingan antara jumlah hewan dengan lingkungan, dengan kandang, lain sebagainya.
Jemaja yang pertama kita Yang bukan ibu kota. Yang bukan ibu kota. Ibu kotanya.
Bahwa pedagang-pedagang Islam itu sekaligus jadi mubaligh, jadi penyebar-penyebar agama.
Gets on the radar.
Adapun strategi yang bisa dilakukan untuk menekan rasio utang pemerintah antara lain.
Ada banyak bangunan peninggalan masa kolonial Belanda di Banda Neira.
Bukan dari sebuah grup marching band, melainkan alat musik perkusi dari genting.
Pastinya harus sehat dan lain sebagainya.
kabupaten pesisir selatan pada minggu siang sudah menemukan sebuah kondisi yang menyebabkan penyelamatkan korban yang hilang
Justru kuburannya ada di samping gereja semua.
Tapi bisa dipercaya jadi dari di kementeriannya.
Menjadi sebuah desa yang membuat Sumenep diakui UNESCO sebagai kota keris karena memiliki empu terbanyak di dunia.
Sementara yang terluka akan terus membawa trauma.
Pengurus masjid setuju bangunan masjid dibangun mengikuti rancangan dari arsitek seorang Muslim Tionghoa.
Seperti yang dimainkan oleh anak-anak Banda ini nih.
Cuman awalnya ya gue biasalah kita NBA dulu kan.
Sejujurnya pernah ada, tapi waktu itu saya nggak tahu apa-apa.
Sejak beberapa tahun belakangan, kampung ini dikenal Kampung Tajir.
Nice. Mas Oki sudah di style oleh ownernya langsung. Waduh, kapan lagi? Thank you, Mas Oki. Thank you.
Dan anak-anak jadi sekarang ini senangnya kenapa, Mbak? Soalnya nggak cuma belajar pakai buku, walaupun penting buku.
Meski baru didirikan pada tahun lalu, Pasar Wakare mampu mendatangkan warga desa lain ataupun wisatawan untuk berkunjung ke Jatiwangi.
Irisan daging buah pala yang telah dikupas direbus.
Rusia merasa terdesak oleh ekspansi NATO, invasi NATO.
Dari cabang olahraga, miliarder Elon Musk membuat geger dunia Twitter setelah dia mencuit status
Berkonsep urban klasik dengan sentuhan industrial. Semua yang butuh dari apa?
Di situ disebutkan penggunaan gas air mata memang diperbolehkan untuk pengendalian massa.
Kalau hanya gertakan, hanya ancaman, okelah.
Karena itu sebetulnya hal yang jarang di dalam kehidupan normal.
Ini komunitas muslim di Iwakuni jauh lebih sedikit.
Kini di era new normal atau kebiasaan baru,
Seperti autisme dan mendukung akses berdasarkan gangguan pada kehidupan sehari-hari para peserta.
Dan saya juga kepingin kurus.
Dengan mundurnya Zainuddin Amali dari posisi Menpora, maka otomatis jabatan Ketua INAFOC
Dan juga nanti ada juga yang disalurkan ke Indonesia.
Ada beberapa pemain woodball dari Jawa Tengah yang sudah mengikuti kejuaraan internasional dan mendapatkan medali emas.
Museum Batubara yang diresmikan 17 Agustus 2022 lalu.
apalagi pas banget si jawato sama lesternya gak jadi main
Usai ditempa, bahan bilah keris itu dirapikan dengan gerinda sebelum akhirnya dikikir untuk membentuk detail dapur atau bentuk keris.
Tanding nih, misalnya kita tetap ada tanding kan, misalnya 2 kali seminggu.
Kemudian ada like, ada komen begitu ya.
Fanatisme sempit artinya harus ada edukasi terhadap para supporter sepak bola di Indonesia yang tadi memiliki fanatisme sempit yang kemudian berujung pada hal-hal yang anarkis, kemudian berujung pada kematian begitu, Mas.
Berawal dari dermaga Apung Cikaso, tim menggunakan perahu klotok dengan jarak tempuh selama 1 jam melewati hutan dan tebing.
Banyak-banyak terima kasih karena udah membantu masyarakat Muara Dua.
Saya kira ini juga upaya-upaya mengapresiasi ya.
Sebagai pemimpin, saya harus bisa mengenergizing semua tim di bawah.
Sebuah gagasan yang sangat kreatif dan inovatif dengan terakota ini.
So pas aku disuruh naik turun naik turun, wow, capek banget.
Kepada wanita pengendara sepeda motor yang nekat masuk jalan tol dan viral di media sosial.
Pemain bergiliran melempar empat kantung kain yang kini berisi biji plastik.
Nah, jadi moda transportasi mereka ke perkotaan atau ke pemukiman yang lebih padat itu menggunakan longboat.
Yaitu tadi menginformasikan, kemudian pewarisan nilai-nilai yang baik.
Bahwa perkara itu bisa dilakukan penuntutan oleh penuntut umum.
Kalau bis konvensional itu menggunakan bio atau fosil.
Kebutuhannya tuh terus terus berkembang gitu. Apa sih, baru lagi, baru lagi gitu gitu.
Bahwa Januari, Februari sampai September.
Oleh karena itu motivasi saya itu saya balik dulu.
Di kawasan Kapasan Gang Dalam Surabaya ini.
Serta stop kontak menjadi standar minimum yang harus disediakan.
Kalau di Universitas Indonesia sendiri
Sinergi dari banyak pihak juga menyebabkan pertumbuhan yang sehat.
Bentrokan dalam satu tempat yang lingkupnya kecil.
Nah, Anda ini nanti dilayani sepanjang surat suara Anda tersedia atau surat suara di sana tersedia.
Selain mendaki nih, Mas Anggi kan juga dikenal sebagai
Bagaimanakah sepak terjang dari
Cuman inisiatif lainnya mungkin ada beberapa lembaga organisasi Muslim dari Indonesia di sini juga.
Tapi itu hal yang biasa karena memang rata-rata pun tidak ada orang asing pun, orang domestik seperti ibu-ibu pun kalau dilakukan pemeriksaan juga kadang-kadang beradu argumentasi yang berlebihan.
THR 2020 kepada para pegawainya. Bagaimana kemudian tindakan
Gue nggak tahu itu official timnas atau bukan, tapi emang dia pakai baju timnas.
Tomat sama buahnya kali ya.
Untuk memberitahukan atau menggugah kepedulian.
Mengapa kita masyarakat Indonesia harus peduli terhadap konflik-konflik yang terjadi di kawasan-kawasan tersebut?
Oke, jadi kita sudah sampai di Tarempa.
Bisa dibayangkan sejago apa gitu Vincent kan ya.
Pak Menteri, ini terkait dengan koordinasi.
Dan apa saja yang harus menjadi catatan?
Jika menggunakan jalur darat, butuh waktu 8 hingga 10 jam dengan kondisi jalan yang rusak.
High this year, so it's not big.
Sementara untuk balkon ini adalah tempat khusus bagi orang lokal di Banda.
Tapi kalau misalnya mau tahu lebih lanjut, cek aja IG gue, DM aja langsung gitu.
Jari jemari Iman begitu lihai mencukur rambut saya. Ia pun menyelipkan pesan kepada mereka yang ingin memantapkan diri di dunia memangkas.
Ya kan? Iya. Saya itu tuh. Mungkin kalau Abraham kayaknya lagi pengen nunjukin sih.
Jago sekali loh. Tadi dia dapat terus ya.
Meskipun Tiongkok menganggap Taiwan adalah bagian integral dari negaranya.
Angka kematian ibu untuk 2023 kita ada 3 yang meninggal di 2023.
Everything, tapi ini pasti akan menjadi satu momen yang memorable. Tenang, tetap glowing, apalagi matahari.
Oleh karena itu memang di samping karena momen daripada produksinya.
Kemarin kan kita lagi COVID ya.
Karena musim tanam kita juga dari dampak El Nino akan mundur.
Membuat keuntungan dari produk genting maupun produk olahan tanah liat yang diperoleh Ila.
Jadi untuk mempekerjakan orang pun kita sulit dari alatnya.
Kurang modal ya. Arang dari produsen ini biasa dijual ke pelanggan ataupun pengepul dengan harga Rp4.000 hingga Rp5.000.
Tapi kalau dari sisi pelatih sangat positif.
Sebelum mudik Lebaran dimulai.
Kalau kita keluar cuma muter-muter kan ngabisin minyak.
Nah, hasilnya akan maksimal.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Tapi saat di cowok-cowok mereka bakal dapat uang dari itu.

Di tempat berbeda, sejumlah anak juga sibuk bersiap belajar bahasa Inggris.
Kita membuat konten yang mengandung kesedihan.
Tujuan dari permainan ini adalah memasukkan kantung kain ke lubang.
Yang gila lagi orang tua aku juga pemberani banget ya. Oke, ke Itali, go.
Terus turnover tuh sayang banget.
Kalau ada tim yang juga menjadi bagian dari pemerintahan.
Dan benar, semua itu bisa.
Hanya ada dia dan satu bidan perempuan lainnya.
Cara membuatnya, ayam kampung dimasak secara utuh dengan sejumlah bumbu, di antaranya bawang merah, bawang putih, ketumbar, salam, lengkuas, jahe, gula merah, dan garam.
Jumlahnya juga masih kurang.
Caranya, menata kecamatan agar dipenuhi olahan tanah liat, baik dalam bentuk genting maupun dekorasi lainnya.
Karena sudah diatur sedemikian rupa ya zona-zonanya, rekayasa lalu lintas yang sudah diatur.
Kalau gue ngeliat sih yang berani shooting dari jauh.
Semakin jelas bahwa kemudian ini kayak salah satu.
Kita ngelihat di sini di ekosistemnya.
Defense yang baik tuh kayak gimana sih kayak gitu.
Ini kan masih menyusui, kita berikan ada ruang laktasi.
Siapa yang tak kenal dengan Muhammad Hatta?
Meski dalam kondisi COVID dan meski di dalam rumah.
There are the sea people in Indonesia that live on stilted homes and live on rafts and so on. We looked at things.
Jadi ada memang ini sebagai kepulauan kan ya.
Digunakan untuk mengantisipasi tindak kriminalitas.
Biar lebih aware juga dari kecil dididik kayak gitu.
Jadi waktu itu 15 orang.
Bagi penyelenggara, perlombaan dunia F1 Powerboat.
Pemerintah daerah Kabupaten Pesisir Selatan hingga Minggu masih mengevakuasi material longsor yang menerjang pemukiman dan mencari korban yang hilang.
Perusahaan yang aktif merestorasi hutan dan melindungi keanekaragaman hayati di zona penyangga Taman Nasional Tanjung Puting di Kabupaten Seruyan.
Perlu memastikan bahwa NDIS dapat diakses secara luas.
Dibanding kerja di apotik.
Meskipun sekarang cukup jarang digunakan ya.
Jadi bullying apa pun ini kita tidak tolerir.
Kayak kita mau ngeband, tapi ngeband kan syaratnya biasanya dengan gitar ya. Kebanyakan ya udah kita bikin gitar gitu.
Kalau saya pribadi lebih senang ke tempat yang udah benar-benar nyaman.
Ini rasanya jujur unik banget karena ada asemnya.
Menurut Wikipedia, terminologi metaverse muncul pertama kali dalam novel fiksi ilmiah karangan Neal Stephenson pada tahun 1992 berjudul Snow Crash.
Kuasa hukum kami akan menilai dan menentukan langkah hukum selanjutnya.
Jadi perempuan itu sebenarnya tidak perlu dapat karpet merah.
Karena pas kemarin di West Ham, di Arsenal, di Chelsea.
Ada juga Perancis dan Inggris yang juga punya hak veto.
Tapi tidak, karena beberapa agenda-agenda menumpuk gitu ya.
Setelah dianggap sulit oleh masyarakat, Korlantas Polri akan mengevaluasi materi uji praktik SIM C yang melewati rintangan zigzag dan angka 8.
Lapar. Jadi cari.
Seperti biasa, cara orang atau cara sebuah wilayah untuk mempertahankan dirinya adalah.
Nah, sekarang kalau skenario itu terjadi, berarti kan.
Karena pertama, problem di sepak bola kita jangan menyamakan misalnya, oh di luar negeri misalnya derby Milan main malam prime time.
Tapi sejujurnya malah kita ini ikut belajar.
They can do things that they can't, and also particularly.
Dan ini ikan cakalang ini, aduh, dagingnya memang empuk.
Paginya kita buka kandangnya, kalau dia berani keluar, anjing di luar berani terima.
Tapi Jerry tapi sempat berenang ya.
Kita dari dulu gigih memperjuangkan Palestina ada.
Keputusan final itu nanti tentu ya, tentu nanti yang kita putuskan yaitu nanti akan kita daftarkan di KPU.
Yang terbaru Pak, pada tanggal 7 Oktober 2000.
Lalu kami pindah ke Jepang, ke Iwakuni ini.
Diplomasi yang tough, yang tangguh.
Karena mereka timnas Jerman semua, gila emang bagus-bagus banget. Iya. Iya.
Sementara KUHP 359 itu menjelaskan hukuman akibat kealpaan atau kelalaian yang membuat orang meninggal dunia.
Paralon inilah yang akan menjadi indikator pengukuran sisa ketebalan es di puncak salju abadi ini.
Baik, terima kasih Pak Adi Talo, Jubir Satgas Penanganan Rabies Kabupaten Timor Tengah Selatan yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Di Monas harus bersabar.
Kesan itu pula lah yang melahirkan anggapan empu-empu di Sumenep dan Aeng Tong Tong zaman dahulu.
Literasi baik yang pop maupun yang tradisional itu Solo.
Untuk aroma dia punya rasa.
Metode untuk melakukan pemantauan sisa salju abadi sudah sangat terbatas.
Dengan proses pembangunan yang efisien dan tepat waktu,
Nah begini, artinya kita tetap di sini, Mbak.
Cuma permasalahannya kalau di demo dilemparkan gas air mata mereka akan buyar karena terbuka.
Pandangan dunia ini tentunya sudah masif ya Pak.
Kemudian membuat konflik ini tidak kunjung selesai.
Mungkin itu keputusan yang kemudian diambil.
Jepang, Jerman, hingga Perancis.
Tapi kalau normalnya bulan-bulan.
Tapi klub yang aku trial juga beda-beda ya.
Setelah itu kita potong bawangnya.
Beragam sehingga pada saat kita menyelesaikan suatu masalah.
Jadi kalau aku nggak starting eleven ya itu berarti salah aku.
Itu akan meningkatkan resiko daging tersebut.
Apa namanya, di overcome ya, diatasi.

Segera baringkan korban, kemudian miringkan tubuhnya.
Itu yang membuat kita jadi semangat tiap hari.
Dengan Pak Kapolri untuk kita berangkat ke Malang.
Untuk menyimpan daging kurban agar tahan lama dan nutrisinya tetap terjaga.
Jadi di sini subuhnya sekarang lagi 4.30, nanti buka puasanya jam 7 malam waktu Korea.
Nah, itu sudah pasti ya.
Kalau kita bicara flexing, ini.
Mungkin itu dapat membuat surprise dan membuat sentimen terhadap sektor ini yang sudah lama hilang kembali lagi.
Jika melihat aneka sajian menu western ini, orang tak akan menyangka kalau berbagai jenis makanan ini disajikan di sebuah warung di tengah pasar tradisional kota Solo, yaitu Pasar Gede Solo.
Nah, itu kayak ada sedikit klip ya.
Aku bisa ngelakuin ini semua karena aku datang dari keluarga yang alhamdulillah.
Kerang ini memiliki bentuk yang menyerupai bekicot dan kerap menjadi sajian di restoran mewah Eropa.
Kemudian yang kedua banjir, begitupun juga banjir.
Kalau bermain dengan anak-anak muda ya bermain dengan Naya Tera atau tadi Lahir yang tadi kita saksikan.
Setelah mereka pulang berjualan.
Dan kami pun, kami kan gini, kayak sebagaimana tahun-tahun yang lalu.
Kita lihat telco itu dari sisi ARPU-nya, average retail price per subscribe-nya itu meningkat perlahan.
Mengingat sebagian besar anggota masih berstatus pelajar dan mahasiswa.
For us, we had trouble accessing the community.
Jadi nggak sempet explore kuliner di
Mana yang sesuai dengan hati nurani Anda?
Tapi di dua game ini nggak dipungkiri hanya dua orang sebenarnya yang bisa angkat tim.
Jadi harus dilempar, diaduk, Ditarik. Tarik.
Jangan lupa cari bantuan.
Kerang ini memiliki daging berwarna putih, berukuran lebih besar dengan tekstur yang halus.
Dengan meninggal yang banyak sekarang baru kebakaran.
Ini ada beberapa informasi terkait ucapan selamat juga, Mas Nyarwi.
Sebagai bahan tugas akhir kuliahnya.
Seperti apa latar belakang budaya kita yang bisa dibilang mendukung dari kebiasaan flexing ini?
Maraknya kendaraan pribadi serta banyaknya aplikasi online yang menawarkan kemudahan transportasi membuatnya terus kehilangan penumpang.
Saya tadi sudah berkoordinasi dengan Pak Kapolri dan Ketua PSSI untuk kita segera ke lapangan, ke Malang maksudnya ya.
Sehingga mau tidak mau ini harus diistirahatkan karena regulasi tersebut.
Dari jam 20.00 menjadi jam 15.
Atau demikian juga usulan yang Rusia setuju, Amerika nggak bisa, nggak bisa.
Berbagai bentuk pengembangan seni terus lahir melalui Jatiwangi.
Yang pertama, jangan mencuci daging.
Ya. Enak loh, saya suka. Seger kan? Seger kan?
Pesawat berkapasitas dua orang penumpang ini dirakit di wilayah Ciamis, Jawa Barat selama 6 bulan.
Si Vincent aja waktu ada Lester Prosper jarang main.
Bukan banyak masalah ya, lebih ke kurang konsisten.
I don't know gimana aku bisa selamat latihan fisik sambil puasa.
Tiwi dan Dian berpendapat, sikap solidaritas dan kepekaan sosial bisa membantu mengurangi tekanan dan mencegah seseorang untuk menyakiti diri sendiri atau bahkan bunuh diri.
Jatuhnya ini cardio workout yang seru, yang menyenangkan.
Udah pasti ini bakal melepas dahaga banget.
Awalnya dunia mengatakan yang dilakukan Israel itu semacam self defense, pertahanan diri.
Tantangannya karena jaraknya jauh, kita perempuan dua-duanya.
Jadi sanksinya terancam gagal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 tahun depan.
Belum lagi angka stunting pada balita yang mencapai 34,7% atau berada di atas rata-rata nasional.
Anda melihatnya kenapa seakan tidak berdaya, alasannya kenapa, Mas?
Tapi mencerdaskan kehidupan bangsa itu juga tertuang dalam cita-cita negara ini.
Kesehatan hingga ke desa-desa terpencil masih sulit dilakukan.
Kemudian pemerintah daerah juga harus lebih proaktif mengawasi perusahaan dan juga pengusaha.
Ya soalnya kalau di sini kan kayaknya masih di masyarakat awam tuh kalau kena ACL.
Berapa mata ya cuman tergantung yang motong tuh.
Evi hanya perlu menuju teras rumahnya untuk mengajar 1 jam setiap Sabtu siang.
Targetnya adalah biji pala yang terpasang di depan.
Kemudian, oh ini kok menarik seperti golf.
Untuk mengkaji isu-isu yang membudaya.
Meski terlihat sederhana, namun tetap ada teknik yang harus dikuasai.
Cuan yang mengucur terbilang fantastis.
Tetapi di sini tetap pelanggaran, ada dua pelanggaran yang kita kenakan ya pada bersangkutan.
Tapi Christian Lim aja di rolling terus.
Kita tumis dulu bawang merah, bawang putih. Jadi ini ya, Bu?
semoga sukses terus di pengangkut warungnya
Pasti kita nggak jauh-jauh ngomonginnya bola.
Jika tugas seorang arsitek adalah mendesain fasad dan denah rumah.
Dari yang sebelumnya Rp2.850.000 per semester naik tahun ini menjadi 3 juta rupiah.
Jangankan kepada orang lain, misalnya teman saja butuh.
Beberapa dari dukungan tambahan ini akan diberikan melalui sekolah dan pusat penitipan anak.
Dan salah satunya dengan memperluas basis wajib pajak guna mengurangi kebocoran pajak.
Mungkin itu yang dari hasil analisa yang didapat terkait dengan warga negara asing maupun domestik yang tidak menggunakan helm.
Jadi apa namanya, sifatnya adalah kita lihat pendekatannya komunal begitu.
Terus ini kalau saya lihat ada kayak bubuk rengginangnya ya.
Dengan siapa untuk bikin festival bersama.
Kalau ada turis bule, mereka kabur.
Kalau PSSI nggak punya waktu untuk berpikir, duplikasi saja Football Spectator X itu untuk kemudian dijadikan aturan hukum diberlakukan terkait pertandingan sepak bola di Indonesia.
Wanita yang lahir pada 1997 yang masih termasuk kalangan Gen Z ini menilai.
Dibandingkan daerah lain di Nusantara.
Mas Doni, langsung saja, apa saja nih temuan dari Animal Defenders Indonesia?
Warga juga berlomba membuat ketupat unik.
Tapi persoalannya, Israel ini menurut saya sudah melampaui batas kepatutan.
Jalur daratnya itu belum tersambung secara sempurna.
Di mana separuh dari biayanya akan dibiayai oleh negara.
Karena di IKN itu semua harus pakai bus listrik.
Kalau instrumen emang berkembang ya di sini ya. Misalnya awalnya kita cuma menemukan bentuk alat musik perkusif.
Tapi menyoal soal somasi yang diberikan kepada PD Pasar Jaya oleh Animal Defenders Indonesia.
Wah, aku harus gimana ya? Nah, mungkin barangkali ya korupsi gitu ya.
Kayak diabetes, kemudian penyakit jantung dan yang lain-lainnya, dan juga termasuk tadi penuaan dini.
Prosesnya dimulai dari merebus kedelai hingga setengah matang.
Jalur fungsional ini dimulai dari gerbang tol Colomadu hingga exit tol Ngawen Klaten sepanjang 22 km.
Ya, pasti ada pertemuan ya untuk sharing-sharing, update-update.
Jadi cawapres ini yang menjadi bahasan utama ya bersama dengan Ibu Megawati Soekarno Putri itu yang pertama adalah yang kita bahas itu adalah kriteria.
Faktor domestiknya lebih besar daripada faktor eksternal.
Sejauh ini memang pantauan di lapangan dari live-live teman-teman di lapangan.
Satu, kalau merah itu untuk peredam hawa nafsu amarah.
Bripka Syamsuddin hanya menerima gaji Rp200.000 per bulan dari profesinya sebagai polisi.
Sumatera Selatan itu belum ada.
Menyimpan banyak sejarah masa lalu warga Tionghoa.
Sejauh ini baik pihak kepolisian dan Komisi Nasional Keselamatan Transportasi KNKT.
Kemudian kalau yang di atas itu waktu saya dilantik menjadi anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Kalau sekarang sudah modern, ya pakai gerinda.
Jawato sama Prosper nggak bisa main.
Atlet muda renang Fleren Chandria Wonomiharjo berhasil mengungguli dua perenang Filipina.
Karena fasilitas lebih lengkap, lebih nyaman.
Maksudnya terpusat di Abraham aja gitu kan.
Tapi ada beberapa pemain tuh yang gak sesimpel itu ceritanya.
Peggy bercerita, sebelum klinik terapung Bajenta menggunakan kapal dengan ukuran besar.
Kini sekitar 500 ekor sapi di kampung ini bisa gemuk dalam waktu 3 hingga 4 bulan saja.
Anak-anak dari kelas 1 SD hingga kelas 9 SMP dapat belajar bahasa Inggris online secara gratis.
Come from countries where physical activity.
Work from cafe dilakukan oleh industri kreatif dan perusahaan digital karena dinilai lebih efisien.
Rumah Penanganan Stunting Lintas Sektoral bagi Anak atau Rumah Pelita.
Dan mau gimana juga.
Kulit kambing adalah bahan terbaik untuk rebana dan tifa.
Apakah P3 perannya ini sudah cukup merepresentatifkan untuk suara dari NU atau kaum Muslim di koalisi Ganjar sendiri?
Hiburan yang kelam, hiburan yang tidak sepantasnya untuk dikonsumsi.
Urusan dapurnya atau keluarganya sendiri seperti apa, Pak?
Anda tentu juga sudah paham dengan visi misi mereka.
Boleh, cuma aku harus tanggung jawab aja sendiri.
Misalkan Indonesia diserang, kedaulatan kita terancam, ya kita harus berperang.
Upacara yang menggunakan teh bubuk hijau atau matcha yang digiling halus dinamakan machado.
Tapi itu pun lagi-lagi pesawat tidak setiap hari terbang.
Ada, ampiang kebetulan ada manfaatnya untuk energi yang pasti.
Itu akan lebih mudah mengatasinya dibanding dimain tengah malam gitu atau larut malam.
Mereka juga tidak mematok jumlah pesanan minimal bagi para pelanggan yang akan bekerja di kafe mereka.
Karena PDI Perjuangan sudah mencukupi parliamentary threshold dalam rangka untuk mendaftarkan calon presiden dan calon wakil presiden ke KPU.
Juga jangan khawatir kekuasaan direbut.
Hujan yang turun terkadang berupa air juga yang juga berpotensi dalam mencairkan es di glasier.
Yang enak adalah bekerja sama untuk problematika diatasi bersama.
Peran aktif Indonesia di pentas internasional.
Kalau di game tadi kayaknya finishingnya.
Tiap hari nyampe ke sekolah.
Seperti Klaten, Boyolali, dan Grobogan.
Jangan lupa pula sejak 2008 kita menjadi anggota G20.
Selamat pagi Mas Alfian, Mbak Dea. Iya.
Namun kita harus jeda terlebih dahulu, Pak. Kita akan iklan dulu.
Keberadaan tiga tanah merdikan atau hadiah raja.
Jatiwangi Art Factory dari kacamata Arief masih terus memiliki pekerjaan rumah yang harus dijalankan.

Minuman yang dahulu dikenal sebagai emas hijau ini.
Lalu untuk tiket yang dibayar oleh masyarakat atau penumpang secara non tunai itu masuknya ke mana, Pak?
Mungkin sekitar 15 tahun yang lalu lebih ya.
Tapi untuk melting pot, untuk networking, untuk memperbanyak, memperluas relasi juga gitu.
Itu aku maybe beratnya
Kita challenge terus, Kita challenge terus, tapi ya kita namanya juga seorang mentor. Gitu ya.
Bagaimana Pak Anda melihat langkah konkret yang sudah dilakukan?
Lingkungan dari sisi aspek ekologis, tapi juga masyarakat.
Atau cara memecahkan sesuatu.
Salah satu solusi yang sebenarnya sudah digaungkan sejak lama adalah two state solution.
Ini ada pelanggaran undang-undang pangan, undang-undang perlindungan konsumen.
Itu kalau kulit kerbau, kulit sapi. Toh.
Ketika orang mengalami harga diri yang lemah begitu ya.
Karena kemudian ada tidak hanya kendaraan pribadi roda 4 tapi juga roda 2.
kondisi pemanasan global dan perubahan iklim menyebabkan tidak ada upaya yang bisa dilakukan untuk mencegah es abadi indonesia dan mendokumentasikan kepunahannya
Itu ada seluruh Indonesia, baik kabupaten kota.
2 hari sekali itu wajib renang, Kak.
Ya, kita bisa lihat seperti fasilitas umum.
Dari ya 45 tahun yang lalu ya, saya menjadi pedagang, menjadi pengusaha, kalau sekarang disebut sebagai.
Kalau sekedar orang, oh ada ya orang yang kemiskinannya seperti itu.
Sehingga nantinya walaupun masih sulit akan dokter.
Karena saat ini kan kita lihat biaya bahasa Inggris, dia punya keinginan untuk belajar bahasa Inggris itu sangat tinggi.
Dan kita akan melakukan ekspansi ke beberapa desa.

Berita penting hari ini, Perdana Menteri yakin warga Australia dapat mengambil keputusan.
Ketika Grand Max keluar dari jalur dan menghantam.
Mendapatkan ekonomi yang lebih tinggi dari teman-teman yang di kelompok di bawahnya.
Dan tadi juga sudah mendapatkan arahan dari Bapak Presiden melalui Pak Mensesneg.
Yang tidak diapresiasi oleh lembaga formal.
Dalam daftar pemilih tambahan.

Itu regulator, eksekutor dunia agraris.
Kalau dunia dengan sangat serius menekan Israel.
Ada 7 uang kertas baru yang bisa masyarakat dapatkan dalam pecahan 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, dan 1.000.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Denpasar, Bali.
Tapi kok bisa terjadi sampai seperti ini? Kenapa ini menurut analisis Anda?
Merespons hal ini pada hari yang sama, tim kampanye nasional Prabowo Gibran.
Terus yang menarik juga ini adalah bus produksi dari PT Inka Madiun ya.
Januari Februari sekarang yang agak-agak.
Jangan hanya dicari tapi diberi kesempatan.
Pengunjung dapat berolahraga dan berinteraksi dengan binatang seperti rusa.
pertanyaan yang paling penting apa yang kita lakukan untuk menjaga kembang jagal
Gak apa, tadi kita selama perjalanan keliling jalan kaki, sekalian olahraga sedikit nih.
Dan toleransi sebenarnya meskipun di sini tidak terlalu banyak.
Di ruang terbuka hijau ini, pengunjung dapat menikmati piknik di area rumputan yang luas.
Ini kesempatan bagi kita yang selalu ingin bisa berjalan di atas air.
Kenapa secara teknis kok mengalami remblong?
Salah satu rekomendasi terbesar dari tinjauan ini adalah memperluas dukungan bagi penyandang disabilitas di luar NDIS.
Dan ini sebagian besar melibatkan perempuan juga di sana.
And then gara-gara gol aku yang bagus itu.
Bakalan meledak lagi.
Apakah benar-benar bisa menghasilkan gencatan senjata atau ceasefire selamanya atau seperti apa, Pak?
Menurut gua sih itu blunder yang besar sih.
Jadi mudah-mudahan ini bisa menjadi salah satu pertimbangan masyarakat untuk merencanakan perjalanan.
Nah, ini kemudian digunakan oleh polisi.
Jangan sampai terjadi konflik terbuka di lapangan.
Barulah menyantap camilan savory atau gurih.
Yang berharap Klinik Bajenta terus berlayar.
Ini Ropi kesukaannya Ibu juga. Digoreng kering. Iya.
Keselamatan juga menjadi perhatian serius para pembalap dan manajer tim.
Tapi indikasi terkait dengan tiga anak yang digigitan anjing dan akhirnya dinyatakan meninggal dunia.
Ketika arus mudik berlangsung.
Anggi juga pernah berpartisipasi dalam gelaran Asian Para Games.
Jadi ini lebih dekat ke Bandara Incheon.
Rata-ratanya sekitar 38,
Berbicara mengenai aspek ekonomi, Pak.
Di mana tujuan untuk bergabung ini adalah untuk memenangkan pemilu.
Ada empu yang berstatus sebagai keturunan raja.
Tetapi pastinya terkendala dengan demandnya yang semakin naik, Pak.
Sehingga masyarakat masih memperoleh harga-harga yang wajar.
Kondisinya semakin parah sejak itu.
Ini yang pulau yang ada penyunya atau paling tidak di mana penyu-penyu datang untuk bertelur.
Kematian Eril merupakan kehilangan yang sangat telak.
Justru untuk menghindarkan konflik masyarakat dengan pengungsi.
Di alun-alun kota Majalengka, ornamen dengan warna merah atau oranye genting yang didesain oleh Jav sudah memenuhi hampir seluruh area alun-alun.
Menyesuaikan dinamika nanti 2 minggu ke depan itu apa yang.
Klinik dulu itu hanya menggunakan longboat.
Kurang masyarakat menilai tidak ada rasa terima kasih atau sopan santun.
Lebih baik kita bertahan walaupun sedikit.
Itu nggak bakal terlalu efek ke badan kita.
Nah, yang nyariin klub buat kamu nih siapa, Shell?
Belum sepenuhnya didapat oleh masyarakat.
Tampilannya terlihat sederhana, tapi rasanya menggugah selera.
Pertama, kita mengumpulkan data-data dari literatur review berbagai studi sebelumnya.
Mas Revo, puncak arus balik ini sudah mulai terjadi sejak kemarin sebenarnya ya.
Hanya ada satu negara, yaitu Israel.
Menghiasi setiap sudut kampung Kapasan Dalam Surabaya ini.
Anggota sanggar binaannya. Pandemi ini kita tentunya menjaga protokol kesehatan.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali di Bandung, Jawa Barat.
Sejak saat itu, tidak ada lagi empu yang berkiblat pada raja.
Kalau dia nggak berani keluar, tutup lagi, kita coba besok.
Tapi juga muncul antara Israel dengan Iran dan juga melibatkan berbagai negara dengan kepentingannya masing-masing.
Heli terbang pada sekitar pukul 6.30 pagi.
Dari pandangan Bapak juga, bagaimana sebenarnya dan apa peran yang dapat diambil
Keberadaan iringan pengantin dengan rombongan berkuda pada Minggu 8 Mei lalu ini pun.
Tapi juga simple untuk dibikin di rumah.
Selain bangunannya yang kental dengan nuansa Tiongkok,
Politik itu ada yang disalahgunakan untuk mencari nafkah.
Memberhentikan Anwar Usman sebagai Ketua MK setelah terbukti melanggar kode etik dan perilaku Hakim MK.
Sehingga Keraton Sumenep nanti akan kewalahan kan gitu.
Yang pertama adalah empat tiang utama atau saka guru.
Sehingga dimanfaatkan oleh warga sekitar untuk melakukan kunjungan silaturahmi, bertemu sama keluarga.
Sempat tidak terlalu sopan.
Lebih kuat menuju Indonesia maju.
Lebih dari 36.000 retweet atas postingan tersebut hanya dalam beberapa jam.
Nah, tetapi untuk hal-hal yang tertentu yang memang membutuhkan gitu untuk hubungan interpersonal.
Saya katakan mereka tidak dikarbit.
Terutama ketika mau di PHK dan sebagainya.
Kecurigaan serta respon negatif sempat diterima oleh pria kelahiran 1967 itu.
Arang ini dibuat khusus untuk menempa besi keris.
Gaung itu terus berlanjut hingga sekarang.
Iya. Untuk kemudahan mengambilnya. Untuk
Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Karena ini ternyata sebuah kabupaten yang baru ya.
Kondisi utang luar negeri Indonesia masih relatif aman.
Peninjauan independen terhadap skema asuransi disabilitas nasional.
Menggunakan senjata nuklir taktis untuk diarahkanlah kepada pasukan NATO yang masuk ke Ukraina.
Yang pertama adalah Pilpres ya, Capres-Cawapres.
Satu ciri dari pemanasan global adalah titik atau lapisan 0 derajat yang semakin meningkat gitu ya.
Serta membayar gaji guru-guru yang mengabdi di sekolahnya agar proses pendidikan bisa berjalan baik.
Portugis yang penting berkuasa, repotnya berkuasa yang dibatasi waktu 10 tahunan.
Ya, baik. Langkah-langkah yang diambil oleh pemerintah daerah yang pertama memang sudah dilakukan pernyataan KLB rabies.
Karena tidak melakukan komunikasi yang baik dengan polisi.
Awalnya Arinda pernah membeli barang untuk buah hatinya.
Maksudnya untuk mengetahui apa isi di dalam bilah keris itu. Gaibnya, tuahnya, umpamanya.
Mohon maaf, salju ini akan diprediksi.
Destinasi selanjutnya saya ke Bundaran Hotel Indonesia untuk melihat atraksi air mancurnya.
Menciptakan satu keindahan yang luar biasa yang bisa kita lihat sekarang.
Saya akan gerilya pindah tempat, jualan online, lewat Facebook, lewat Twitter, macam-macam.
Satgas Oksigen sudah menyusun sistem distribusi yang mulai dioperasikan pada Kamis 8 Juli.
Berbicara mengenai mencegah agar tidak semakin memburuk, ini harus dilakukan upaya bersama.
Menghangatnya suhu global berdampak langsung pada kondisi es di dunia.
Ada kemungkinan data yang dilaporkan terlambat bergantung pada yang melaporkan dan kapasitas laboratorium yang berbeda pada hari biasa dan akhir pekan.
Di sama saat pemerintahan Pak Jokowi.
Akibat kealpaan dan kelalaian serta dosa berjamaah kita semua.
Oke. Eh, tiba-tiba ankle aku kletak.
Karena ini listrik ya, banyak yang tanya.
Kian mendapat sorotan usai menarik perhatian lewat penampilannya.
Di sini. Jadi apa yang spesial dengan Pulau Bawah, walaupun saya lihat ini surga, benar-benar surga.
Setelah sampai di Kampung Ciloma, perahu pun bersandar dan vaksinasi dilakukan di sekolah satu atap Ciloma.
Mungkin saya harus mencari nafkah di situ.
Itu melaksanakan vaksinasi COVID di Kampung Ciloma yang bertempat di SD Ciloma.
Nyampe jam 7, latihan sampai jam 9 malam.
Tapi dibolehin ya sama dokter, sama nutrisionisnya?
Saya membacanya begini ya, memang barangkali Israel merasa kecolongan, terdadak, dipermalukan.
Makanya tim audit kami datang kembali.
Hewannya ya, sudah dipotong-potong.
Bagi tim Abu Dhabi, berlaga di awal musim tahun ini menjadi penting untuk mempertahankan juara.
Nah, jadi sebetulnya nggak perlu bingung lagi sih mau bikin baju untuk acara-acara resmi ataupun acara-acara casual.
Siang sudah bisa diakses oleh kendaraan setelah sebelumnya tertutup longsor dari arah Kota Padang dan jembatan putus dari arah Bengkulu.

Itu ada plus minusnya.
Dalam debat calon presiden, Capres Anies Baswedan menyatakan bahwa rasio utang pemerintah idealnya dijaga maksimal 30% dari produk domestik bruto. Problemnya. Jadi ketika anggaran yang begitu dilakukan seperti yang dilakukan ketika era Bung Karno.
Nanti tinggal keputusan Pak.
Stunting merupakan kasus serius yang harus diperangi secara bersama-sama.
Tentu itu semua kan perusahaan harus menyiapkan sistem dan support.
Sebenarnya apa yang benar-benar terjadi di kawasan-kawasan tersebut?
Dan yang juga penting untuk diingat, di sini kan Laut Cina Selatan, di mana ombak-ombak itu cukup lumayan besar. Mbak Desi udah nyobain sendiri kan ya.
Terima kasih sekali Sekjen Kementerian Ketenagakerjaan Pak Anwar Sanusi atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Kemudian kita bergeser ke daftar pemilih tambahan.
Tapi juga bagaimana kita berperan untuk yang di luar.
Karena ini sudah ada masalahnya yang muncul.
Sedikit tidak mendukung, tapi tidak pernah.
Artinya kalau cabai, contoh yang paling gampang.
Menggelar konferensi pers di gedung TKN Prabowo Gibran di Jakarta Barat.
Alat-alat modern membuat proses penciptaan keris menjadi lebih cepat.
Hingga daunnya yang dapat dimanfaatkan untuk pakan ternak.
Karena 15 sampai 17% ada kita pinjaman ke luar negeri kita.
Karena rakyat tidak suka perang sebetulnya, hampir di semua negara gitu.
Usai work from home atau bekerja dari rumah saat pembatasan,
Selama Partai Persatuan Bangunan bergabung dengan PDI menjadi sebuah proses kerjasama politik, ya.
Lalu pengaruhnya seperti apa, Pak Purwadi?
Biasanya sih kalau kayak gini kan dia berat ya.
Tapi sebenarnya bukan, karena ini semua masakan yang ada di sini merupakan vegetarian ya.
Setelah kita cek, oh nggak ada nafas, nggak ada nadi.
Yang telah melekat pada Jatiwangi.
Thank you untuk narasumber yang luar biasa udah ceritain banyak hal.
Bisa dibikin di rumah, simple, sehat. Wah, pokoknya gampang banget bikinnya ya.
Seperti juga air mancur di Lapangan Banteng, pertunjukan air mancur di Monas juga menggunakan konsep air mancur menari dengan diiringi alunan lagu dan lampu yang berwarna-warni.
Baik dalam politik ataupun dalam kehidupan.
Dia lebih soft dia.
Ulun tadi tinggi kadar gulanya sekitar 400.
Tetapi kami coba cari lokasi penampungan sementara di tahun 2022.
Atau mau dibilang 90% pemilik anjing ini tidak melaksanakan vaksinasi kepada.
Meski perlahan kegiatan pasar dan pusat perbelanjaan kembali dibuka,
Tak disangka, ia menyukai lingkungan JAF hingga bisa menjabat sebagai direktur JAF selama 2
Pengen ngomongin tentang sepak bola Indonesia.
Maka potensi hukuman kepada penyelenggara itu berupa hukuman kurungan 2 tahun maksimal atau denda maksimal 1 miliar.
Hamparan terumbu karang tumbuh subur dengan kemiringan sekitar 30 derajat ke arah laut lepas.
Tetaplah bersama kami di special interview bersama dengan Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Tidak sesama dengan pulau-pulau pada umumnya.
Dan tingkat keterisian rumah sakit mingguan bertambah 30,93%.
Ya, kalau dengan logika itu saya kira.
Adanya konsep terakota dan beragam produk inovasi dari tanah liat.
Perusahaan berencana melepas sebanyak 800.000 saham baru dengan nilai Rp10 per saham.
Akan asam amino yang mudah dicerna.
Karena mereka memang bisa kemudian bikin dunianya sendiri dan yang apa ya, yang tidak terkoneksi.
Setelahnya, kedelai dicetak dan difermentasi selama 2 hari 1 malam.
Yang membuat kita ini kuat.
Kita buka di Google, di YouTube.
Ya lu dari center dari misalnya Derrick Michael lah sekarang.
Ya udah itu aja pembahasan buat Abraham.
Ya itulah amanah dari partai dan itu harus saya Lakukan. Jalankan.
Terlebih dahulu ditampung pada tandon.
Heli berangkat dari Port Aing Bugin, heliport tertinggi di Indonesia.
Mungkin ntar dia kan akan datang di Abbas Talk.
Dari sudut pandang Mas Nyarwi sendiri, apa saja kepentingan yang diakomodasi melalui pemilihan presiden kali ini?
Pala, rempah yang menjadi primadona di Kepulauan Banda.
menurut sejarah anna merasa lapar sekitar pukul empat sore sedangkan makan malam disajikan kepada tuhan
Soal apakah nanti mereka akan dipanggil empu atau tidak.
Apa sih momen terberat yang seperti apa dulu dimulai dari nol itu sehingga sekarang udah cabang ada sampai 6 seperti ini?
Berhari-hari masih utuh lagi sempurna.
Empat di antaranya tidak berpenghuni.
Di puskesmas pembantu tempatnya bertugas.
Di Indonesia juga sebarannya ada, tapi di Anambas ini kita sempat bawa Profesor Tukirin, itu adalah ahli kehutanan yang kita bawa ke sini, dan dia sampai ternganga.
Karena jika sembarangan mencoblos, surat suara Anda tidak sah.
Ditetapkan batas aman rasio utang pemerintah.
Karena aku ngerasa aku udah sering turnamen dari kecil.
Kalau dulu setelah Perang Dingin berakhir boleh dikatakan Amerika dominan, Barat dominan.
Lapangan woodball di Boyolali ini juga menjadi lapangan pertama yang berstandar nasional.
Ini yang mungkin perlu dibedakan.
Ini bagi Anda yang terdaftar dalam DPT tapi tidak bisa coblos di tempat pemilih terdaftar karena ada alasan tertentu Anda masuk dalam kategori dari DPTB.
Itu sesuai dengan apa yang disepakati dengan owner.
Ya, of course untuk jadi starter terus itu I would say sangat penting ya.
Itu kan sekitar 2 meter per tahun ya.
Seperti kafe yang berada di kawasan Gudang Utara Bandung ini.
Sepertinya pembahasan kita terputus dengan.
Besi yang digunakan menentukan kualitas keris.
Dan masih hijau warnanya karena kita makan bukan hanya sekedar rasa kan.
Ini beneran karya anak bangsa nih Pak, bis ini Pak?
Namun partai politik belum sepenuhnya menjadikan keterwakilan perempuan sebagai suatu hal yang utama.
Mereka datang ke jembatan Kintai atau Kintai Bridge.
Antara dialog bipartit, antara pengusaha dan juga antara pekerja.
Dan itu dirupakan hasil bumi dan ternak, bukan uang.
Cercah gambaran kepada masyarakat.
Betul, jadi masih ada crunchy-nya gitu ya, Bu.
Kita bisa berbicara hati ke hati.
Nah, bersih. Bersih satu, yang kedua juga.
Enggak, dia tidak boleh tergerus.
Nah, mau pilih kapal ataupun pesawat?
Bisa mencapai 2 hingga 3 juta rupiah pada saat 2019.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today.
Antisipasi jangka panjangnya salah satunya adalah penguatan infrastrukturnya.
Di sebuah pusat perbelanjaan Kota Bekasi, Jawa Barat, Minggu sore.
Kejadian paling menonjol tentu adalah.
Jalan Tol Batang Semarang hingga gerbang tol Cikampek Utama, Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Jadi itu lebih tepat sasaran kalau menurut saya.
Jasa sehingga mereka bisa lebih nyaman ya.
Karena kan itu kan dari dini gitu, sejak dini diajarinnya.
Ialah saya adalah seorang problem solver.
Atau Agus Harimurti Yudhoyono disertai dengan SBY atau Susilo Bambang Yudhoyono.
Tetapi juga ada yang banyak beralih ke usaha yang lain.
Senjata paling besar yang boleh digunakan adalah water cannon.
Saya kira Pak AHY gitu, ini karir pertama.
Jadi nggak habis waktu buat melakukan hal yang tidak perlu atau membahayakan mereka.
Seperti desain gitar yang mereka gunakan, bentuk dan bahannya pun terbuat dari tanah liat yang digunakan dalam pembuatan genting.
Tapi kalau kita melihat secara kebutuhan, di Seruyan itu dokter sangat terbatas.
7-0. Oh wow, sejauh itu ya? Aku ingat Iya.
Melihat pusaran bisnis penyembelihan dan penjualan daging kambing,
Yang bisa menjurus menjadi perang terbuka di kawasan ini.
Suryaningsih menambahkan, Kementerian ESDM telah melakukan uji coba pemberlakuan subsidi tepat sasaran LPG 3 kg.
Tapi kalau tengah saya, kalau security pasar saya rasa nggak ada perempuan lah ya.
Setelah lulus studi profesi perawat.
Part mana yang boleh dicuci dan enggak?
Aku nggak ada keluarga yang harus aku urus.
Misalnya petugas hanya menguasai bahasa sedikit.
Ia melatih warga untuk mengoperasikan WPS.
Ini melihat mungkin bisa dikatakan agak sedikit menurun nih Pak Sandiaga mungkin dari survei segala macam, dengan tadi saya sudah sebutkan ada Pak Mahfud juga muncul di sekarang ini sudah muncul namanya untuk mendampingi Pak Cawapres.
Anjing-anjing yang terkena rabies tentunya ciri-ciri khasnya sudah ada.
Standar 80-100 km per jam saja kan membutuhkan waktu.
Anget. Iya. Jadi ini sebenarnya merupakan
Sejumlah pemudik harus tertahan lama.
Yang kayak udah ada kunang-kunang dikit gitu.
Dihukum itu setelah pertandingan Filipina.
Hingga performance artis ternama ibu kota.
Walaupun di Italia juga ada yang tipikal mainnya build up ada.
Ini tidak cukup berkategori.
Terutama dalam menjalani ibadah di bulan puasa.
Untuk tetap menginformasikan bahwa Tanah Abang masih buka.
The forest, Forestnya. Enak. Sebenarnya nggak terlalu lama, tapi cuma pas agak nanjaknya itu harus hati-hati.
Tapi harganya yang dari hari ke hari semakin mahal.
Bagaimana pandangan Bapak terkait hal ini, Pak?
Itu yang paling patut diingat adalah berwisata dan juga termasuk wisata religi.
Lalu mereka maghriban di sana.
Itu mungkin adalah suatu bentuk hiburan bagi sebagian orang.
Kalau toh melebar sedikit ke Asia Timur, masih ada relevansinya.
Mereka hanya melihat sekelompok anak-anak dan anak-anak muda itu terdampar di tepi pantai.
Dan itu udah langsung waktu latihan sore.
Memiliki badan kurus, jadi mudah-mudah. Ya.
Karena nggak ada klub cewek.
Berarti harus di luar area dalam masjid ya.
Yang di air menjangkau-jangkau desa-desa yang susah untuk dijangkau.
Dengan memperkuat masuknya barisan Demokrat ya.
Aturan izin membawa keris dari pemerintah Indonesia.
Nah, ini pala ini dijajarkan seperti ini.
Pak. Seringkali kadang banyak paradigma masyarakat apa ya?
Banyak tempat wisata yang bisa dikunjungi termasuk berziarah.
Ketika daging akan diolah, jangan rendam daging beku di dalam air atau didiamkan di suhu ruangan.
Selamat malam, Mas Doni.
Dari Bandara Moses Kilangin Timika, tim monitoring Puncak Es Indonesia melanjutkan perjalanan dengan bus lapis baja menuju Mil.
Atau mewakili kebutuhan-kebutuhan khas yang itu memang hanya akan bisa disuarakan dengan baik.
Mengundang perhatian warga sekitar.
Ini adalah air mancur yang menari bersama dengan musik.
Cuman yang tidak banyak orang tahu adalah bagaimana cara menolong orang yang tersengat listrik.
Gang-gang kecil di dalam Kampung Sanan Malang menyimpan lebih dari 500 perajin tempe dan keripik tempe.
Kepada Forkopimda Jawa Barat, Kabupaten Bandung.
Ini yang bisa kita lihat misalnya kelompok 7 ini mereka harus membayarkan sampai dengan 30 juta rupiah per semester.
Tempat itu tidak bisa digunakan lagi sementara waktu.
Percepatan tanam dan lain sebagainya, bantuan pupuk, kemudian turun langsung ke lapangan.
Bukan Filipina ya.
Setiap hari, warga pendatang penjual gulai ini tinggal membeli daging kambing.
Jadi kami menjalin kerjasama politik ini tidak pragmatis.
Seperti mendirikan galeri di Bandung serta menginisiasi Bandung Performance Art Festival seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Atau di Hindia Belanda atau di Nusantara.
Tidak begitu saja diterima, saat itu warga masih mempertanyakan tujuan yang akan dibangun oleh Arief Yudi.
Tidak semua hal yang bisa dikontenkan itu layak untuk dikomodifikasikan.
Nah, seperti apa kesiapan jalan tol fungsional ini?
Mengapa harus selama ini ya Allah?
Dan saat ini ada 10 rumah mewah dengan rata-rata biaya pembuatan rumah itu antara 1 hingga 3 miliar lebih.
Tentunya kondisi jalan yang rusak menjadi pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.
Kan dari pemerintahan Jokowi kan gitu.
Seger dan siap untuk disantap.
Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih Mbak Lulu sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today. Sama-sama.
Alasannya, jika subsidi dicabut, harga gas bakal terkerek naik, sehingga uang belanja tidak mencukupi.
Kita juga sering memberikan bantuan kemanusiaan kepada.
Mudik kembali ke Jakarta.
AHY ini juga salah satu.
Trek sepanjang 500 meter.
Piala Presiden, pertandingan antara Persib melawan Persebaya di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Nanti apakah ada rencana penambahan trayek lain, Pak?
Betul, mengingat lokasi kita berada.
Anda akan coblos nomor urut parpol.
Namun Bupati Pesisir Selatan Rusmayul Anwar merilis jumlah korban sebanyak 24 orang dan 18 orang di antaranya meninggal dunia.
Nah, sekarang kita akan mau lihat kira-kira.
Dari sebelumnya tanggal 12 sebanyak 270 kasus.
Penguatan daripada cadangan pangan pemerintah.
Kalau sudah dibahas, tidak mungkin ada yang namanya gas air mata.
Karena sesuai dengan pasal 141 KUHP.
Sebenarnya kan kalau kita kan.
Jadi memang ini karena didukung dengan perkembangan media sosial digital ya.
Pada hari kedua, monitoring kembali dilakukan dengan metode dan helikopter yang sama.
Satu itu quarter kedua kalau nggak salah.
Atau membantu pemerintah, membantu hutan Indonesia untuk bisa tetap lestari.
Dan diprediksikan baru akan berakhir besok.
Jika ada hal-hal yang masih tersangkut paut.
Pak Wahyudi, ini semuanya ditampung di PD.
Ya.
Karena polisi tidak tahu ada aturan FIFA dalam pertandingan sepak bola.
Kalau kita nggak bisa puas dengan pedagangnya nggak jualan lagi, mereka akan gerilya ini.
Nih, Prastawa tuh kuarter pertama 13 poin.
Atas nama keluarga almarhum Emmeril Kahn Mumtadz.
Dan ini sudah dioperasikan untuk umum.
Mengakhiri konflik dengan two state solution itu bisa terwujud manakala.
Tapi kalau awal mula tempe itu memang dari.
Ketahanan energi menjadi pilar penting bagi bangsa Indonesia.
Dan itu kita rasakan sampai sekarang.
Namun, tak semua anjing di rumah singgah TPP dalam kondisi baik.
Lalu sebenarnya kami tinggal di Yunani juga 2 tahun.
Aku lagi ngerasa main bola aku lagi bagus banget.
Pada saat arus mudik kemarin masih banyak pengendara yang berhenti di bahu atau bahkan pindah lajur tidak tertib gitu ya.
Dan kehidupan bagi semua orang yang berperan dalam penciptaan keris tersebut.
And be 1-2 on the podium.
Nanti, fullball akan semakin berkembang dan dikenal di seluruh dunia.
Yang juga digunakan sebagai lokasi mengumandangkan azan setiap kali waktu sholat tiba.
Rashidin dan Meme menggantungkan kesehatan keluarganya.
Aduh, udah berhenti aja deh, kayaknya nggak kuat deh, Kayaknya capek deh. Capek gitu ya.
Kalau misalkan di sini ada pun harganya beda.
Dan ini artinya kita menganggap kematian itu hal yang biasa.
Sambil mengasih tahu, memberikan instruksi kepada pedagang daging anjing.
Apalagi kalau misalnya kita main double, ada temennya, ada partnernya, itu akan lebih seru lagi.
Di situ ada 3 SPKLU.
Biasanya kan kontraflow itu hanya diberi pembatas.
Telah melanjutkan sidang di Melbourne hari ini.
Self esteemnya, saya kira dengan perilaku flexing itu tidak apa namanya tidak menjadi obat begitu.
Damri bersama dengan Inka untuk menyediakan bis listrik ini.
Maka pala yang dari sini ke sini menjadi milik mereka.
Catatan sementara sekitar 70 ribu warga yang terdampak.
Nah, kalau begitu nggak akan tercapai, harus bersedia take and give, berkompromi.
Sayangnya memang antusias warga, antusias peziarah untuk mengunjungi makam ini sebelum kemudian berkunjung ke makam Sunan Gunung Jati.
Supporter Arema tidak boleh datang ke Persebaya.
Melakukan zumba dalam satu jam bisa membakar antara 400 hingga 600 kalori.
Seorang mahasiswa yang selalu cerdas dalam mencari ilmunya.
Namun hanya sepanjang 13 km saja.
Kalau sisanya di Korea sih sekarang tidak terlalu sulit ya untuk cari makanan Indonesia.
Uniknya, afternoon tea tak hanya untuk menikmati teh.
Arsyad menegaskan putusan MKMK tersebut telah mengembalikan martabat MK. Secara khusus permohonan dari
Jadi mungkin di pas banget momennya Abraham bertingkah kayak gitu.
Itu saya kira lebih mudah untuk interaksi ya.
Sepertinya tidak cukup kuat untuk menahan laju pencairan es di glacier.
Pandangan Bapak terkait hal ini seperti apa, Pak?
Bukan berarti kemiskinan dan kesedihan itu jarang dalam kehidupan normal.
Akhirnya setiap pagi tuh sebelum latihan yang teknis pagi.
Ini kita juga ada tekniknya, maksudnya tidak hanya asal dijemur.
Iya, jadi saya kan dalam hidup ini ada tiga tugas ya.
Kita kan hampir 2 tahun nih dibandingin 2021, Mas. Ya.
Bagian CS tidak ada uang di dalam yang di hall.
Karena aku tinggi kan di sini tuh aku hitungannya tinggi. Iya.
Ia harus kehilangan satu kakinya akibat kecelakaan yang dialaminya pada 2015 lalu.
Dan diwariskan secara turun-temurun lantaran mengandung nilai.
Yang kedua ada di Terminal Purba Purabaya.
Sebenarnya kalau melihat dari ini Mas Nyarwi, apa saja faktor pemilihan Hadi Tjahjanto?
Apa namanya itu? Kita semua senang bahasa Inggris, senang mengajar juga.
Tadi Mas Doni sempat menyebutkan bahwa sempat ada komunikasi ya.
Ada kelebihannya, ada juga yang masih harus di-improve.
Kemudian juga kebijakan pengaturan.
Artinya ada penambahan 37 kasus dalam sehari waktu kemarin.
Sesuai dengan dinamika kehidupan masa ke masa bangsa Indonesia itu.
Tidak mudah diakhiri dan jangan lupa ini dua-dua negara kuat secara militer.
Ya, apa pun tim kita, mau level apa pun.
Permintaan alat utama untuk menyembelih hewan kurban pun terus meningkat.
Ika Arista adalah empu perempuan satu-satunya di Aeng Tong Tong.
Ini BTW ini episode pertama kita ya.
Untuk mencetak poin itu bisa dengan ditendang.
Agar mendapatkan semua pala yang dipasang, harus kena patok kayunya nih.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana.
Kopinya tuh kecil, cangkirnya cuman strong.
Atau kita kaitkan dengan manajemen impresi begitu.
Untuk kita mendapatkan informasi bagaimana pelaksanaan THR di lapangan.
Yang akhirnya memberikan istilahnya ruang untuk memberikan THR itu bisa dibayar sampai akhir tahun 2021.
Saya mau coba duluan. Kapan lagi ya guys untuk bisa dicukur langsung oleh ownernya.
Dari hasil pemeriksaan, wanita berinisial B ini mengaku hanya mengikuti aplikasi yang ada di telepon genggamnya.
Kalau menurut saya justru ini kesempatan Mas Ahaye ya.
Memerlukan banyak sekali keperluan.
Nah, sehingga konten-konten yang berciri tadi kesedihan.
Oleh misionaris asal Belanda, Maurits Lancius dan John Hooke.
Aliansi Disabilitas Etnis Nasional mengatakan setiap reformasi pada NDIS.
Anda kembali menyaksikan special interview bersama dengan Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Sehingga kami lakukan verifikasi dari apa namanya.
Ada yang meyakini keris ageman adalah teman hidup yang sejalan dengan karakter pemiliknya.
Ketika mereka pergi ke pulau atau liburan pantai, mereka tidak menyangka bisa hiking kalau di Pulau Bawah.
Dan mematuhi rambu-rambu yang disediakan.
Itu masuk ya dalam kriteria kriteria yang dibutuhkan itu.
Bentuk bangunan Masjid Jami Al Anwar hingga saat ini masih sama seperti dulu.
Pembenahan dari keseluruhan ini.
Ia mendorong agar warga bisa melanggengkan sejumlah aktivitas yang bernilai ekonomi.
Kita memaknai peran strategis kita.
Kalau memang sehebat itu, bagaimana kemudian dunia modern di Indonesia?
Dan sepertinya Israel tidak menjadi masalah.
Greenland is an epicenter for climate change.
Ada satu programnya program pengembangan.
Apa yang sebenarnya bisa kita petik dari dinamika geopolitik yang ada saat ini, konflik yang terjadi di tiga
Jangan lewatkan ini hiking ke melihat pohon keruing. Betul, Pohon keruing.
Bentuk dan kemasan tempe beragam tergantung permintaan konsumen.
Ini adalah ucapan selamat yang diberikan oleh
Selain kelampok atau jambu air, ini harus pakai mantabe. Karena kamu nggak pernah bisa mengarahkan ke
Gangnya kasih sanksi administratif, teguran.
Dan yang ketiga, saya mencari kegiatan lagi selain di rumah saja.
Sungai Seruyan ini juga yang dimanfaatkan oleh Viko Bagus Lisepano.
Semua senang dengan kayak massa ototnya, kekuatannya semua udah oke.
Pria berusia 22 tahun ini menyatakan bisa lebih fokus untuk menyelesaikan tugas atau pekerjaannya di kafe.
Ada sengketa, ada konflik, kita cari solusi, tidak harus perang.
Maka bisa disimpan, diperpanjang usia simpannya.
Apalagi di laut lepas China Selatan.
Islam melawan Yahudi misalnya.
Tapi itu kerap cepat habis dipesan ya, Bu ya.
Dan saya yakini bahwa ini adalah yang terbaik untuk bangsa dan negara ini ke depan.
Seperti BCG itu kan kalau di umum cukup lumayan itu, hampir 1 jutaan.
Mereka bilang mereka akan memanfaatkan momen terakhir sampai terakhir mereka diizinkan untuk atau masa cuti mereka berakhir, yaitu tanggal 8.
Penjualan arang kayu mengalami peningkatan cukup pesat.
Di Kabupaten Sukabumi, satu kampung yang hanya memiliki akses sungai ini.
Bis karya anak bangsa ini, namun juga kini sudah bisa dinikmati oleh masyarakat umum per tanggal 25 Februari kemarin.
Yang bisa memberikan return pada negara.
Kalau boleh jago-jago bahasa Inggris nanti justru jadi.
Ini kenaikannya cukup tinggi, di mana kita lihat tadi bahwa ada perwakilan dari Unsoed yang juga datang ke DPR untuk menceritakan.
Ada urusan Tiongkok dengan Taiwan, Korea, Laut Tiongkok Selatan.
Tugasnya mengawasi tapi tidak mengawasi.
Gimana kalau covernya Vincent, ngerti gak sih?
And also we have to ensure that forest is well protected kan.
Memberikan layanan kesehatan gratis di pedalaman Seruyan.
Aturan dalam permainan cornhole ini sebenarnya cukup sederhana.
Ancaman sanksi administratif oleh Kementerian Perhubungan.
Masyarakat di bantaran Sungai Seruyan.
Mereka tidak mau dicicil dan sebetulnya kan sudah tidak dicicil lagi.
Karena kita ganggu karena ada pasokan dari pasar gelap.
Jadi ada satu istilahnya ruang serbaguna.
Ya Pak Adi, untuk saat ini pertanyaan pertama, bagaimana kondisi terkait dengan wabah penyakit rabies di sana, Pak?
Memberikan layanan kesehatan bagi masyarakat Seruyan tak ia pikul sendirian.
Untuk bisa mengebor sampai ke kedalaman 3 kali lipat lebih dalam dari yang biasanya.
Yang berikutnya adalah trustworthy.
Saya yang baru pertama kali melihat olahraga ini pun tertarik.
Oleh sejumlah organisasi advokasi disabilitas.
Alami, fresh, nggak perlu beli yang udah jadi juga ya.
Sutradara James Cameron mengungkapkan Indonesia menjadi salah satu inspirasi diri.
Dulu pernah kita membuat ada rasa mocha, ada rasa susu.
Jangan sampai pas lagi udah masuk timnas lu ubah jadi guard.
Percepatan musim tanam mudah-mudahan.
Apa yang harus diperbaiki di arus balik ini?
Apa yang mereka dapatkan begitu ya, gimana jumlahnya cukup tinggi.
Karena profesionalitas kan itu yang harus di atas segalanya gitu ya.
Mendapatkan tempat layak sesuai dengan tiket pertandingan.
Merebahkan gitu ya, menyewa kamar-kamar.
Yang pertama biasanya karena ingin memukau gitu.
Mungkin salah satunya adalah persengketaan tanah.
Kita berikan tindakan tegas.
Pemantauan dilakukan BMKG bersama Divisi Environment PT Freeport Indonesia.
Tunggu dulu deh, karena kan bahaya juga ya.
Bahkan, teh menjadi komoditas paling dicari hingga menjadi latar belakang kolonialisme.
Melibatkan seluruh masyarakat yang banyak satu sama lain.
Yang menarik Nana, bahwa ada tragedi yang menjadi sorotan dunia.
Oh, saya nggak betah, teman-teman saya gini, teman-teman saya gitu.
Jam lewat jalur tol Kota Baru Itera ke jalan tol Kayu Agung nantinya di Palembang.
Satu dari sekian banyak anggota DPRD dan juga DPD nanti.
Jadi Sabtu tanding U19, Minggu tanding senior.
Kalau pilihannya terburuk dari yang terburuk gitu kan.
Jadi memang banyak sekali risiko-risiko.
Cuman kalau dari game tadi ada 2 turnover yang gue ngelihat.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kabupaten Seruyan mengaku.
Ini bedanya, Chef, kalau sama bawang bombay biasa tuh?
Langkah-langkah yang lebih baik untuk membantu pengguna menavigasi skema ini.
Murah ini menjadi alasan mereka ini lebih memilih untuk naik kapal ke Banda Neira dibandingkan dengan
Dan memang ketebalannya juga sudah sangat menurun dari terakhir 2010 kita pasang alat pengukurnya.
Camilan ini terbuat dari tempe yang diparut dan dicampur dengan tepung terigu, tepung tapioka, telur,
Ziarah adalah salah satu budaya atau kegiatan aktivitas yang identik ketika Lebaran.
Untuk dibandingkan dengan foto tahun sebelumnya dan tahun berikutnya.
Bisa desain saat kita di bawah umur 16 tahun.
Nah, kalau kita punya standing seperti itu dengan power yang makin besar yang kita miliki, kita punya tanggung jawab.
Kota Bandung bisa disebut sebagai kota game developer.
Rest area di kilometer 87 ini terbilang lengkap.
Artinya P3 cukup optimistis untuk bisa menjaga suara dari kaum muslim ini.
Anies menilai strategi perluasan basis pajak akan dapat menurunkan level rasio utang pemerintah tersebut hingga jangka waktu 2000.
Beliau membantu sebagian logistik juga untuk bahan membuat ketupat.
Jadi ini hanya untuk disewa aja, Pak? Kalau ada ini keluar.

Kalau ingin menyimpannya di dalam kantong plastik, gunakan plastik bening khusus untuk makanan.
Yang kita hadapi kemarin adalah risiko nilai tukar ya.
Karena mengikuti kontestasi pemilu 2024.
Saya kira posisi Pak Jokowi makin hari makin kuat ya.
Nah, pulau yang besar di depan situ Mbak Desi, itu namanya Pulau Sanggah.
Namun mungkin sejak 1997 atau 2000-an itu sudah mulai mengalami penaikan lapisan 0 derajat.
Proses peragian ini ternyata melelahkan karena harus mengaduk sampai rata kedelai seberat sekitar 75 kg selama kurang lebih 10 menit sampai merata.
Lumayan dalam arti nggak ada yang kelaparan.
Yakni ada hubungan antara Aeng Tong Tong dengan kekuasaan Keraton Sumenep.
Itu menggunakan baju lurik-lurik ini gitu.
Soalnya gue lihat ya emang banyak yang komen.
Kalau misalnya di visi Pak Anies itu kan menurunkan rasio utang menjadi 30% ya sampai 2025.
Misalnya jenis-jenis makanan itu di Serat Centhini disebut ada 365 produk agraris pertanian itu.
Kuah petis, bihun, dendeng sapi,
Jadi kita itu bisa menjadi kuat kalau kita berpikir.
Kegiatan hari ini kami tim dari Puskesmas, bantu dari kecamatan, desa, juga kepolisian.
Tentu tidak mungkin dia bisa membiayai perang berkepanjangan dengan apa yang dilakukan oleh Israel sekarang ini.
Dan di sini juga pohon-pohonnya luar biasa masih alami.
Ia harus berkali-kali mengajukan kredit ke bank dan menggadaikan sertifikat rumahnya untuk membangun gedung sekolah.
Karena masih banyak anjing liar dan anjing-anjing yang ditelantarkan yang membutuhkan rumah.
Bahkan tadi kalau kita sebut melanggar etika atau tidak sesuai dengan kepantasan.
Keterlambatan.
Salah satu hal yang bikin sulit itu adalah makanan.
Sekarang total diserahkan politikus kan.
Rata-rata berdasarkan pantauan Badan Pangan Nasional.
Jadi hitungannya kan lapangan kecil sekolah gitu.
Memeriahkan Festival Ketupat Massal jelang perayaan Idul Fitri 1444 Hijriah.
The boat. Yeah. After my work.
Begini, saya juga menyimak secara dalam why.
Ada 11 pulau di Kecamatan Banda.
Dan juga mereka mempertimbangkan alasan keselamatan ya.
Dalam hal ini kami tidak ingin menutup rezeki orang, tapi yang pasti kami mau menegakkan aturan.
Digawangi oleh Teddy, anggota JAV yang sudah bergabung sejak 2007 ini telah melahirkan sejumlah grup musik.
Kali ini, saya akan mengajak Anda mengisi libur akhir pekan ke Urban Forest Cipete.
Nah, itu berarti tanda-tanda akan mencapai puncak.
Artinya kapabilitas untuk menyelesaikan tantangan-tantangan ke depannya ini juga penting begitu ya Pak.
Memiliki anggota keluarga yang mengidap diabetes sejak 2015.
Dalam 10 tahun ke depan, perubahan dalam bidang seni pasti akan terjadi.
Nanti masuk dan keluarnya untuk bisa diantisipasi akan melalui ruas tol mana saja.
Ya, secara umum El Nino menyebabkan kekeringan, suhu lebih hangat.
Sehingga mini zoo itu salah satu bagian dari implementasi blok penerimaan.
Dirasakan oleh masyarakat Indonesia.
Tapi Anda bisa mencoblos karena Anda sudah penuh.
Don't look at commentary if you don't want.
Selama pertunjukan dan latihan.
Ini untuk konten pertama sih luar biasa loh.
Cuma untuk level yang udah profesional dan senior Masih bisa kehitung. Susah.
Karena kita akan lakukan eliminasi secara selektif dalam waktu-waktu yang akan datang.
Camilan pendamping yang ditata sedemikian rupa justru menjadi kuncinya. Bagian atas sini.
Kenapa lu gak memikirkan sesuatu hal dulu gitu, dirundingkan dulu.
Ini bagi Anda yang PTB, yang form C untuk DPT.
Kita pengen lihat kamu improve dulu, kamu coba cari tim di mana kamu menurut kita tuh kekurangannya satu.
Difference from first to 10th. So you don't know. On Sunday we know how we do.
Karena kebanyakan kayak Maladewa atau Maldives dan lain-lain.
Salah satunya melalui dana pemulihan ekonomi nasional pada tahun 2022 yang dinaikkan dari semula sebesar 417 triliun rupiah menjadi 455,62 triliun rupiah.
Soto yang satu ini berkuah merah.
Itu sih udangnya direbus aja nggak pakai bumbu apa-apa.
Tapi menu-menu lainnya juga cukup ada sih.
Kampung yang kini tampak seperti permukiman biasa pada era kolonial.
Yang selalu kita bahas di dalam adalah bagaimana.
Meskipun banyak barang impor produksi massal yang datang.
Atau kayak Joao Cancelo yang inverted masuk ke dalam.
Karena ada yang melakukan pengawasan tapi tidak pengawasan.
Adanya wacana seperti itu ya, akhirnya juga meningkatkan penjualan.
Jadi untuk sidang hari ini tetap berlanjut dan.
Tapi sebelum ke Kediri kalau mau.
Itu yang harus disampaikan dalam suatu affirmative policy.
Kalau nggak salah di quarter 3 apa?
Namun kenyataannya adalah bahwa orang-orang yang lahir di luar Australia sering terwakili setiap tahun dalam statistik tenggelam.
Setahun setelah Olimpiade Paris 2024.
Dan mungkin ada profesi-profesi selain itu ya.
Tahun 2010 silam, Ting Ping Ping mulai membawa anjing-anjing liar atau yang dibuang ke rumahnya.
Selain hasil karya yang telah melalang buana.
Di sini juga ada beberapa organisasi masyarakat.
Klinik Terapung Bajenta mendapat dana operasional dari Rimba Raya Conservation.
Meningkat drastis hampir dua kali lipat harganya karena.
Kami mulai 6 orang siswa dari Rumah Baca Pulo Gebang.
Moda transportasi bus Transmetro Dewata dengan rute ke beberapa fasilitas umum seperti bandara, pusat perbelanjaan, dan objek wisata.
Jadi ini sekarang ada 22 ribu UMKM perempuan di bawah binaannya Pertamina dan.
Penggemar The Red Devils bisa saja kecewa.
Oke, sekarang kita sedang menuju ke Palembang.
Betul. Dan spesialnya di pulau apa konstelasi dari pulau-pulau ini dengan pulau bawah itu membuat satu rangkaian terumbu karang sekitar.
Yang ada adalah gundul. Jadi ini masih alami. Jadi kita juga kalau ke sini banyak sekali aktivitas yang bisa dilakukan dan ini salah satu yang paling menyenangkan menurut saya.
Tengah-tengah sepak bola kita yang sekarang sudah mulai membaik, prestasi timnas sudah mulai bagus.
Kelima, anjing bisa hidup 10 hingga 20 tahun.
tapi masa di episode pertama kita langsung ngundang nahasumber kan gak mungkin
Setelah puas melihat air mancur, perut saya mulai keroncongan dan perlu diisi.
Polisi beralasan pelaku menjaga anak-anaknya.
Wakil Menteri Keuangan Suahazil Nazara mengatakan di masa pandemi, kebijakan APBN tetap fleksibel dan responsif.
Kemudian pada gelombang terakhir kemarin.
Untuk ke depannya sih kalau misalnya menurut gue.
Ibu Lesya, terima kasih atas waktu Anda.
Wah, tidak terasa sudah weekend, tapi bingung malam-malam pada saat akhir pekan mau ke mana.
Dengan dari pendidikan dan juga pengalaman militer.
Bisa aja makin naik, Bu, penjualan.
Justru konflik-konflik yang terjadi semakin memanas saat ini.
Kita harus bersih sekarang karena banyak orang yang kehilangan anjingnya karena dicuri.
Banyak sekali pilihan jajanan, makanan, dan juga minuman.
Bahkan tadi menjadi tendensi untuk mencari keuntungan.
Paling banter itu 10.000 kembung wetenge.
Itu sekitar penurunannya 23,5 meter.
Meski kalau kita lihat Pak Presiden menyampaikan aman,
Simbol tata krama, permohonan maaf, dan upaya mempererat tali persaudaraan.
Mulai dari rumah tinggal, jalanan, hingga sekitar gardu listrik.
Jadi menurut gue emang Perbasi blunder ya.
Perlu secara bertahap memacu diri untuk rutin mengonsumsi yang lebih baik dan sehat.
Apa akan lanjut di Roma lagi?
Kerumitan konflik di Israel dan juga Palestina.
Itu bekas panti asuhan yang lama tidak dipakai.
Arema dihukum 1 tahun tidak boleh main di kandang.
Salah satu hal istimewa dari keberadaan Masjid Jami Angke Al Anwar adalah selain berfungsi sebagai tempat ibadah,
Jadi dengan pemerintah kita bekerja bersama sehingga layanan klinik terapung Bacinta bisa terlaksana.
Kita sudah buat misalnya interaction.
Berdiri di kota Semarang, Jawa Tengah, namun perkembangan awalnya woodball dimulai dari Kabupaten Boyolali.
Kenapa sejarah Aeng Tong Tong itu tidak masuk dalam sejarah Kabupaten Sumenep?
Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian, Ibu Suharini Eliawati.
Selatan dari Kabupaten Anambas dari semua 255 pulau. Yang spesial seperti bisa dilihat, nggak.
Namun tidak semembal bola voli.
Mengerjakan ini apa katanya seni, tapi ini kok seninya macam-macam yang di luar pemahaman mereka.
Yang berkontribusi terhadap tingginya.
Nah, itu bukanlah sebuah konten yang harus dicari untuk diproduksi secara terus-menerus.
Kami punya sekitar 238 anak.
Kesehatan, keselamatan, kerjasama, dan kedisiplinan berlatih.
Orang suka heran tuh kalau misalnya bukan ada laki-laki di sana.
Dan ini diharapkan jadi kepada seluruh masyarakat untuk bisa mematuhi rambu-rambu yang ada di lapangan dan juga petugas.
Ini Kabag Ops harus berperan di situ kan.
Juga kalau kita melihat sembilan.
Ini dia bahan dan juga cara membuatnya.
Dulunya memang ada mempelajari secara otodidak atau seperti apa? Ini kan kalau kita lihat mencukur itu bukan hal yang mudah loh, bukan sekedar gunting, tapi ada teknik tertentu.
Jalan yang diambil dengan bunuh diri dan membunuh anggota keluarganya ini adalah akumulasi dari ketidakmampuan pelaku mencari solusi atas masalah yang dihadapi.
Nanti pada saat kita mau rilis, wrist kita yang main nih.
Tapi biasanya Ibu kalau makan tutup oncom, masakan sendiri atau ada masakan?
Apa sih yang mudah sekali untuk orang menilai kita?
Megah, mewah, dan memasona.
Dan lebih kebanyakan dari set play yang dari depan itu loh.
Ya, kemungkinan stake yang tadi berdiri di 2001 itu sudah jatuh.
Jarang berhasil itu ya karena kami tuh nggak dapat kesempatan.
Kalau masyarakat lokal di sana seperti apa, Mbak?
Pada masa pandemi di 2020 lalu.
Tetapi juga pada peminat atau pemesan keris.
Dan daging buah palanya ini baru dimasak 15 menit ya.
Maskapai kesulitan membeli pesawat karena produsen pesawat Boeing dan Airbus mengurangi produksinya.
Bekerja di mana pun di antara laki-laki gitu.
Ya. Jadi dalam mencapai target-target.
Karena nanti khawatirnya nanti di sana bakal membludak dan lain-lain.
Gereja Tua Neira menarik perhatian saya.
Bahkan virus penyebab penyakit berbahaya sejak ratusan bahkan ribuan tahun lalu.
Nah, ini sangat mendukung karena flexing sekarang kan banyak muncul di media sosial.
Jadi proses belajarnya itu tidak.
Dengan cara yang tidak template atau dengan cara yang berbeda.
Dan kemudian disusul dengan saat ini kita di puncak arus balik.
Kami harap semuanya, terutama untuk puncak arus balik seperti yang diprediksi oleh Jasa Marga akan terjadi tanggal 30 April atau 1.
Namun jika sudah berukuran hingga 60 cm,
Gimana? Saya udah cakep belum?
Jadi udah berarti udah mau 1,5 tahun nggak pulang ya.
Sampai kuarter 3 tuh kita masih beda 3 poin loh.
Ya, diorama tambang batubara menjadi atraksi utama saat mengunjungi Museum Batubara.
Dan kita harapkan memang tidak terjadi lagi karena walaupun tadi dikatakan pendidikan universitas ini bukan pendidikan wajib 12 tahun.
Masing-masing nisan memiliki tulisan berbahasa Belanda.
Jadi warisan nenek moyang kita.
Mampu untuk ngebantu aku dapat itu semua.
Terima kasih Bapak telah berbagi pandangannya mengenai kondisi geopolitik dunia saat ini.
Mungkin sekali dua kali aku ngerasa kayak tak.
Shift that cost over to the states. But
Mungkin gue agak beda dari orang-orang gitu.
Saya mau bertanya lebih jauh mengenai hal itu karena ada mispersepsi di masyarakat terkait konflik.
Selamat pagi Mas Rizky, terima kasih sudah bergabung bersama kami Mas Rizky. Ya.
Tapi untuk yang tinggal di luar negeri, khususnya di Jepang, pasti akan merasakan perbedaannya, Iqbal.
Perjalanan melalui tol Trans Sumatera dari Lampung ke Palembang menempuh jarak kurang lebih 300 km.
Ruas jalan tol yang menghubungkan Kota Bandar Lampung dan Kota Palembang ini baru diresmikan pada bulan Januari 2021 lalu.
Mungkin akan berat, tapi kami sebenarnya sudah menyiapkan hati kalau kami tidak akan pernah lagi untuk terakhir kali.
Tapi si arsitek ini kayak contoh wadah gitu ya.
Pertama, harganya sebelumnya, sebelum naik drastis karena gembar-gembor obat corona, ini adalah daging yang murah.
Terima kasih Bapak Ibu Guru, selamat Hari Guru.
Pengecualian-pengecualian bagi perusahaan yang terdampak pandemi begitu.
Tetap tenang, jangan langsung dipegang.
Tantangan terberatnya justru merintis bisnis barbershop saat pandemi mulai melanda.
Mungkin inilah penghujung usia puncak es atau salju abadi Indonesia.
Toleransinya dulu kita bisa sholat Jumat di area kampus.
Ada yang tidak punya passion di sepak bola.
Timnasnya junior Italia juga ada beberapa.
Aku main bagus banget di game itu.
Itu udah paling topnya tuh ya. Itu.
Konflik ketegangan tidak hanya terjadi di kawasan Timur Tengah seperti yang tadi kita sudah bicarakan Pak di segmen pertama.
Sehingga masa transisi bisa lebih pendek ya.
Terima kasih atas perbincangannya pagi ini, Mas Rizky Johari, Head of Research.
Ada yang berkeliling mulai pukul 6 pagi atau 9 pagi, pukul 12 siang ataupun pukul 3 sore.
Wakil Ketua Umum PSSI Zainuddin Amali secara resmi mundur dari posisi Menteri Pemuda dan Olahraga per 13 Maret 2022.
Sejak 5 April hingga 11 April 2024, mulai pukul 6 pagi hingga 17 waktu Indonesia Barat.
Menurunnya pengunjung di Pasar Tanah Abang sejak pandemi.
Daging buahnya bisa untuk bumbu masak, bisa untuk manisan.
Saya sejak bekerja di sini secara pribadi sudah mengamati glasier yang ada di sini, salju abadi.
Seperti di depan sekolah, di depan kantor, dan di pojok persimpangan jalan.
Kalau Bajenta nggak ada, mereka nggak dapat obat juga.
Kami tetap berkoordinasi, bersinergi dengan Dishub Kota Surabaya maupun Pemprov Provinsi itu.
Tapi kalau saat ini masih aman-aman saja.
Jadi terjaga ya walaupun nanti abis ini disewa sama orang lain.
Pesilat-pesilat Tiongkok atau kundao dari Tiongkok asli.
Yang dikerjakan oleh arsitek dengan teliti sebelum memulai proses pembangunan.
Untuk mempertanyakan penyebab hilangnya dana 100 juta miliknya di dalam rekening.
Antara Rusia dengan Amerika boleh dikatakan strategic trustnya rendah sekali.
Masih penasaran aja gitu dalam bahasa Inggris.
Sebenarnya dari UKT sendiri ada dua jenis, ada yang berkeadilan dan juga UKT penuh.
Semakin dekatnya Hari Raya Idul Adha, pesanan pisau kini naik hingga 200.
Dalam rentang 14 hari yang sejujurnya sangat melelahkan, namun kami pun mendapatkan banyak.
Jadi orang bisa lebih apa namanya bersaing dalam memproduksi sebuah model kayak genting gitu ya.
Tanpa biaya tiket masuk, Anda sudah bisa menikmati momen healing di tengah kota dengan suasana yang kekinian.
Ya, pertama tentu kita prihatin dan menyampaikan rasa duka cita yang mendalam terhadap korban yang ada.
Selanjutnya dikukus hingga matang.
Pelajaran bagi kita yang beriman dan yang pandai membaca isyarat.
Karena kelahiran itu selalu ada gitu.
Dari sisi pengembangan kompetensinya, dari sisi kenyamanan supaya tetap merasa aman.
Banyak yang melakukan flexing.
Satu yang trigger kami agar lekas apa namanya?
Karena kita mengingat sejarah daripada pejuang-pejuang ulama zaman dahulu.
Suka tidak suka sebetulnya itu adalah sebuah realitas yang sebetulnya perlu.
Tentu dengan semakin populasinya terkendali,
Tapi kemudian kalau misalnya anak-anak ini meninggal karena polisi lambat melakukan penangkapan atau penahanan.
Adalah 2 kali 15 menit.
Aduh, udah di sana belum dapet klub tuh 4 minggu pertama aku cuma latihan.
Meski dilatar belakangi budaya yang berbeda ataupun tata cara dan etiket yang mengikat,
Menariknya itu karena seluruh badan kita dipakai ya.
Jadi total sampai dengan hari tanggal 13 adalah 2.800 ekor HPR yang sudah divaksin rabies begitu.
Terutama pada malam Jumat serta pada bulan Ramadan.
Indonesia. Karya mereka disebut sebagai kamardikan, sebutan untuk keris yang dibuat.
Untuk misalnya ada resort di sini.
Jadi di Abastalk ini kita akan banyak ngomongin IBL ya.
Sebagai tujuan dari apa yang dilakukan Israel.
Kita terbuka buat semuanya gitu.
Salah satu kabupaten baru, Mbak. Sebelumnya itu bergabung dengan Kabupaten.
Kita bisa melihat Pak Hadi Cahyanto itu kan juga beliau ada bertugas di Solo ya, Pak Jokowi sebagai wali kota.
Tim tetap mengalami kesulitan melihat steak yang terekspos di permukaan es puncak Sumantri.
2020 sampai 2022 kita mengalami triple La Nina yang idealnya mestinya ada pendinginan dan juga penambahan uap air di sekitar glacier.
Kemarau panjang, dan krisis iklim.
Menggelar lapak mereka di depan Pasar Piporejo sejak Kamis pagi.
Kerang yang dalam bahasa Inggris dikenal dengan nama scallop ini agak sulit ditemukan di kaki lima karena harganya yang cukup mahal.
Sejarahnya juga sih, ya masjidnya unik juga.
Terutama aturan-aturan yang harus disampaikan supaya mereka mengendarai kendaraan roda 2 maupun roda 4 itu tertib lalu lintas.
Ada elemen Palestina, tapi negaranya tetap Israel. Begitu katanya.
baik terima kasih banyak bu
Volume es terus menyusut hingga saat perekaman pada 2007, es tersisa hanya pada area berwarna putih.
Tarik ulur terkait dengan menahan inflasi, kemudian di satu sisi.
Bisa menjadi pilihan lokasi berlibur di akhir pekan.
Bapak, apakah sudah ada nama atau calon terkuat nih Pak dari beberapa bursa yang bermunculan?
Edukasi terkait buang air besar di sungai.
Dan itu sudah jatuh lagi.
Yang berjualan gulai kambing keliling dengan menyewa rumah warga.
Dari sisi hulunya, teman-teman Kementan, Bapak Menteri Pertanian sudah menyatakan.
Karena pertama ya, Pak Sandi adalah orang yang lahir dari keluarga pendidik.
Dan menciptakan identitas kebudayaan di Jatiwangi dengan seni.
Untuk bagaimana, karena saya tahu beliau sampaikan adalah tujuannya untuk bagaimana memudahkan masyarakat.
Kalau yang lain penyesuaian misalnya di Seoul National University di kantin-kantin itu selalu ada menu vegetarian misalnya.
Pada waktu krisis 98 kita juga relatif stabil ya.
Latihannya terlalu berat sehari dua kali, padahal musim lagi berjalan kan di IBL.
Dari cabang olahraga, masih dari hiruk pikuk Piala Dunia 2022.
Walau begitu, rupiah lama yang masih beredar di masyarakat masih berlaku.
Cuman salah satu yang menurut kami meningkat tren adalah manufaktur auto yang bergerak di bidang.
Memberikan petunjuk kepada kita.
Always ask my driver, be safe, be
Jadinya semakin indah deh.
Serta lebih dari dua kali lipat dari harga di Vietnam, Kamboja, Myanmar, dan Thailand.
Ini merupakan aspek wujud atau penciptaan keris.
Tapi itulah kita berikan peluang itu, kita berikan kebebasan itu.
Kesadaran seputar berenang di antara bendera di pantai.
Sehingga sampai dengan Mei kita melihat bahwa pergerakan IHSG akan cenderung sideways.
Soalnya sepak bola cowok juga banyak kan kalau kompetisi yang belasan tahun tuh swasta gak sih yang nyelenggarain?
Politikus jangan khawatir bahwa itu akan mengganggu kekuasaan.
Jadi saya kira di sini juga banyak tokoh ya.
Dahulunya bahwa di sini memang berbagai suku atau etnis.
Dan untuk DPRD berwarna biru.
Dulu empuk itu muncul dengan sendirinya.
Wanita ini terlihat memasuki gerbang tol menggunakan kartu pembayaran.
Dia udah keliling-keliling dan nggak pernah dia lihat yang sebesar ini.
Kalau saya les gitu kadang saya, oh iya saya belajar ini minggu lalu, jadi saya ingat gitu.
Akibatnya mereka melakukan serangan balas, serangan besar-besaran.
Karena selain memiliki banyak talenta digital,
Karena itu, Sunarti mengaku tidak setuju jika harga gas 3 kg naik.
Bahwasannya nggak semua disabilitas itu rendah.
Supporter Persebaya tidak boleh datang ke Arema.
Apakah di sana sudah buka dan apakah sudah ada penyesuaian lainnya.
And then pas di sana di Itali, ini bakal bikin kaget.
Mbak Desi udah mencoba sendiri kemarin kan?
Oke, jadi total pelayanan klinik terapung Bajenta ini kurang lebih 4 hari.
Ya udah akhirnya aku belajar sambil aku inget banget di timnas tuh ya, timnas senior.
Oleh karena itu, kami sangat mendukung setiap program yang berkaitan dengan peningkatan human capital.
Ansan itu salah satu kantong warga Indonesia yang paling banyak.
Yang jelas per hari ini kita bagi guru-guru menjadi tim.
Meski diselenggarakan untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri,
Ia tertarik belajar terjun langsung ke masyarakat.
They would be better supported outside the NDIS, and hence they're going.
Dapat beasiswa buat ke Inggris untuk sekolah.
Saya mencoba mendatangi salah satu warung gulai asli Kampung Bustaman.
Harus menari di atas tiang besi setinggi setengah hingga 3 meter.
Seperti ibu-ibu lagi bikin keripik.
Berada di Pulau Bawah dan setelah trekking sekitar setengah jam kita sampai di puncak ini.
Kemudian anaknya teman-teman yang di Kalimantan Utara juga ikutan belajar akhirnya.
Dengan demikian, untuk tidak menjadi salah pengertian kita semua.
Berbicara soal kuliner di pasar, ada nih pupuda.
Empu pada akhirnya identik dengan orang sakti sampai pembuat keris.
Udah di meja nih, udah tinggal sign.
Nanti akan mendapatkan diskon 20%.
Seperti diketahui, utang pemerintah hingga November 2023 tercatat sudah tembus 8.041 triliun rupiah.
Anak di Kota Semarang mengalami gangguan pertumbuhan dan perkembangan.
Di mana kayak dengan kinerja laba IHSG yang ekspektasi tahun ini cuma sekitaran 2-5%.
Kalau kita bisa lihat pulau kecil di depan, itu namanya Pulau Elang.
Artinya pengusaha ataupun perusahaan tidak boleh lagi mencicil THR atau masih ada yang boleh mencicil dengan beberapa pengecualian, Pak Anwar?
Kita akan dengar lagi ceritanya lebih lanjut, tentunya kita masih di Table Talk.
Yang kedua, bisa jadi memang kadang-kadang orang flexing karena merasa bahwa
Memiliki akses ke program berenang sekolah.
Ya. Ada bedanya Lia dan juga Sarah. Ini Lia dan Sarah di studio adem ya.
Lagu Ojo Dibandingke bahkan membuat para menteri turun podium untuk berjoget bersama Farel.
Kok bisa loh milih jadi pemain bola?
Nah, Pulau Bawah atau Bawah Reserve itu menyediakan safe harbor atau tempat aman.
Oke, nah Pulau Bawah Reserve ini saya lihat kan tadi banyak spot-spot ya.
Kalau kita lihat dari tadi kan banyak yang PNS.
Saya merupakan salah satu dari banyak orang pastinya ya yang suka banget makanan dan juga minuman yang manis.
Jadi aku kurang tahu sih pertolongannya kayak gimana gitu.
Karena apa? Sebelum Lebaran ini adalah harus dilakukan pembayaran.
Sebagian besar itu PNS atau ASN.
Tetapi jangan sampai itu menjadi kenyataan.
Memberikan angpao sebagai ucapan terima kasih.
Namun diolah seperti rasanya pun seperti daging.
Nah, ini kita lihat sampai akhir Februari ya. Kalau misalnya akhir Februari ini kita bisa konsisten turun ya, kita termasuk yang daerah yang mengalami wave Omicron ini hanya sekitar 1 bulan.
Kalau misalnya ada kekurangan tolong kasih tahu, bla bla bla.
Itu jarang sekali memang menyebut nama empu.
Ya tapi gak apa-apa, itu mungkin bentuk kekecewaan dia.
Memberi solusi untuk berdialog dengan para pekerja.
Dalam dunia keris, empu atau pembuat keris tidak bisa dipisahkan dari keberadaan raja.
Kan P3 ini bersama dengan republik yang kita cinta ini sejak merdeka.
Juga ada yang di tengah laut, di offshore, di hulu itu.
Dan mungkin patung Ganesha itu kesenggol, akhirnya jatuh ke kawah.
So aku kayak pas ke decline gara-gara itu.
Nah, bisa tidak Indonesia terkena dampak yang sama?
Saya kira Pak Mentan sudah dari sisi hulu sudah sering menyampaikan.
Apalagi yang namanya uang dia tidak, dan tidak pernah kasih bunga.
Tinggal nanti ya tentu ini masih ada sisa waktu 4 bulan ya.
Rasa bangga tentu dirasakan oleh seluruh perwakilan yang berangkat mewakili JAV.
Dan memang saat ini mengalami pengurangan yang cukup signifikan sehingga perlu bagi kita BMKG setidaknya melakukan dokumentasi.
Dan sekarang ini di tahun
Lebih baik masukkan dulu ke dalam chiller hingga es di daging mencair.
Tetesan air di setiap tepi juga seolah tidak berakhir.
Pemerintah kecamatan mengakui untuk Kecamatan Cibitung jumlah warga yang tervaksin masih rendah.
Itu akan menimbulkan berbagai masalah kesehatan.
Kemudian Anda juga harus bawa model A, surat pindah memilih, ini harus Anda sertakan, Anda bawa nanti di TPS.
Pas kemarin Liga di Itali, badan aku rasanya kayak hancur.
Karena terkesan ada skenario.
Oke, jadi kalau dari sisi kami juga dengan dana-dana yang kami kelola, kami fokus melakukan stock picking dengan bottom up approach.
Dua pembalap mereka, Sean Torren dan Tani Alkemzi,
Pergeseran perilaku bukan hanya terjadi pada empu atau pembuat keris.
Dari 46.000 tenaga kerja menjadi 50.000 tenaga kerja di tahun 2021 ini. Ilham Nasution, Sidki Irfan,
Dapat klub yang bagus, profesional juga.
Terutama di tempat-tempat kecil tertentu.
Eh, ada trial untuk U16 timnas nih.
Alhamdulillah sasaran yang kami dapatkan pada hari ini 81 orang.
Kita jatuhnya udah mau 2 tahun, mau 3 tahun sekarang di Korea.
Karena kabut mulai datang mereduksi jarak pandang.
Yang selama ini datang ke Indonesia, etnis Rohingya itu.
Udah tuh TC timnas lagi, TC timnas lagi.
Saat ini polisi masih meminta keterangan dari supir truk.
Oke, Pak Anwar, artinya perusahaan-perusahaan tidak boleh mencicil setelah hari raya ya Pak ya?
Udah tuh aku deg-degan, mampus aku nggak bisa crossing.
Untungnya ada salah satu orang yang bisa melakukan CPR.
Bagaimana kemudian mereka caos dengan supporter.
Tempat lain kan kuning.
Sampai akhirnya kita bikin festival di mana desa-desa itu bikin festival juga.
Sangat senang di udara yang panas.
Ibu Lisha, kalau misalnya kita lihat di arus mudik kemarin,
Juga tidak mengimbaukan ini karena ini dianggap sebagai pertandingan sepak bola yang rating tinggi.
Ampiang menjadi bagian penting pada ritual tersebut.
Desember 2022 saya kembali ke tempat ini.
1 medali perak, dan 7 medali perunggu.
Aku saat itu umur 16 dimasukin ke tim U.
Ya walaupun gue bukan penggemar dia sebenarnya.
Karena menjadi lebih lengkap.
Banyak pedagang yang hengkang, namun tak sedikit juga yang mencari peluang.
Tapi kayak pas tanding aku nggak berani.
Tetapi memang di dalam Pararaton sendiri atau di dalam negara Kertagama sendiri bahkan.
Dalam waktu setengah menit sudah.
Sementara untuk kemasan curah berisi 1 kg ampiang dihargai hanya Rp60.000.
Jadwal main malamnya itu kan.
Untuk berlaut sama sekali.
Mereka ingin menjadi leader, mereka ingin dominan.
Capres nomor urut 1 Anies Baswedan punya strategi khusus untuk menekan rasio utang Indonesia terhadap PDB.
Pengawas olahraga Rio de Janeiro, Brazil dilaporkan akan menempatkan Lionel Messi dalam Hall of Fame di Stadion Maracana.
Karena itu yang selalu diingatkan oleh para petugas di pemakaman ini bahwa protokol kesehatan harus selalu dijaga.
Nah, meskipun ada urusan trust ya, trust deficit misalnya.
Anak-anak itu mungkin 2 bulan ya Mas ya, 2 bulan ini bisa.
Salah satunya kayak ada arsitektur Chinese-nya, Jawa, Tionghoa.
Pada prinsipnya, teh menjadi ajang bersosialisasi.
Jadi terasa banget fisiknya, dropnya.
Kita masing-masing memberikan kebebasan.
Jalal dan Sanamo, dua dari ratusan empu yang mampu melakukan ritual.
Oh, kalau misalnya harus.
Baik di sekolah maupun di tengah masyarakat umum.
Kita mestinya sudah mengucapkan terima kasih kepada Yang Maha Kuasa.
Suami sekarang yang bekerja, suami juga selama corona ini WFH, tapi gajinya dipotong seperti itu.
Jika hal ini terjadi, maka Messi akan menjadi pemain Argentina kedua setelah Diego Maradona.
Iya, jadi kayak coaching staff berlaku kayak gitu.
Tapi lagi-lagi pemerintah Inggris dan FA-nya Inggris atau PSSI-nya Inggris itu bertindak cepat.
Obat yang tepat karena itu tidak akan terselesaikan gitu. Jadi akhirnya hanya menjadi dia akan terjebak.
Nah, ini persiapan-persiapan itu semuanya sudah kita persiapkan.
Di posisi kabinet saya kira juga tidak mengambil posisi posisi yang.
Nah, itu yang kita coba untuk perangi juga.
Katakanlah termasuk ya nantinya saya kira kelanjutannya ke transisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Yang bisa ia berikan kepada pasien.
Akan menjadi perang Eropa dan perang dunia ketiga.
Keberadaan sosok Arif Yudi membuat Ila percaya bahwa Jatiwangi bisa terus mempertahankan keberadaan genting.
Selanjutnya, kerang bambu saus tauco.
Apakah sebetulnya mereka memang meremehkan, sengaja melakukan itu atau bagaimana sih?
Ini harus dipikir ulang atau direkonstruksi dan harus dibenahi oleh PSSI.
Tempatnya di Gading Serpong depan.
Semoga aja juga anak saya kebantu gizinya juga sehat juga.
Metode atau pendekatan Digital English Club.
Atau paling tidak kita memiliki partner.
Koalisi Indonesia Maju bersyukur dengan keputusan MKMK tersebut.
Tapi jangan kemudian kita compete each other yang akhirnya saling.
Menjadi urat nadi kehidupan masyarakat Kabupaten Seruyan, Kalimantan Tengah.
Kita tahu kita tadi mainnya jelek misalnya.
Para pembalap akan mulai menjajal sirkuit di Danau Toba pada Kamis.
Namun tidak sedikit masyarakat internasional yang skeptis bahwa upaya tersebut, upaya two state solution antara Palestina dan juga Israel ini benar-benar bisa terwujud.
Karena sebelumnya ini pengungsi Rohingya sendiri.
Nyoman Budi juga telah beberapa kali menyuplai pemesanan ke luar negeri.
Ketua DPR RI-nya adalah perempuan.
Bisa kasih pendapatnya juga kan.
1976. Kemudian sejak 2010 kita juga melakukan pengamatan pengambilan foto aerial foto dari udara.
Berarti ada 4 anjing yang dijual ya Mas ya?
Keluarga di desa ini berperan pada bagian-bagian proses penciptaan keris.
Tapi di sisi yang lain terjadi apa yang jadi tragedi Kanjuruhan ini.
Karena aku belum kebiasa di mana yang seminggu bisa tanding berapa kali gitu loh, kayak belum kebiasa.
Bagi berkembangnya para game developer adalah pendidikan.
Atau memiliki akses ke kolam renang.
Bisa berinteraksi, memperkuat dan seterusnya gitu ya.
Kembali dilanjutkan di gedung TNCC Mabes Polri.
Pembuatan tempe di kampung ini sudah dilakukan beberapa generasi sejak masa kolonial Belanda.
Kun warna orange gitu ya yang segitu.
Jelas efisiensi bis listrik daripada bis fosil.
Menteri atau perubahan posisi rotasi.
Tapi memang ada trust deficit juga.
Kreativitas muncul pada saat masak.
Bagi saya adalah semakin mencemaskan.
Berarti lumayan lama ya, sekarang baru Maret, April, Mei.
Setelah berkeliling di Kota Bandar Lampung selama beberapa hari,
Ampyang juga merupakan pelengkap sajian sejumlah tradisi Jawa.
Problemnya di kita adalah ketika ada kasus orang meninggal itu dianggap hal yang biasa di sepak bola.
Warga desa hanya perlu membawa bibit pohon apa saja yang mudah ditemui di sekitar rumah mereka.
Kalau kita ngobrol untuk rekayasa lalu lintas di jalur arteri yang di jalur Pantura ini.
Jadi makin rumit, makin kompleks, tidak hitam putih seperti dulu.
Meski berlaga di perairan danau di Indonesia,
Tentu lebih banyak anti Israel, kemudian pro yang lawannya Israel.
Mulai dari Gunung Sinabung, Kerinci, bahkan Gunung Rinjani.
Jadi dari masa ke masa kita akan begitu.
Di sisi lain produksi kita mengalami koreksi.
Tapi karena kita masuk wilayah globalisasi, wilayah keterbukaan, kompetisi.
Agar fokus dan tidak terjadi kecelakaan.
Yang dulunya menganggap disabilitas itu lemah.
Kalau menurut kamu perbedaannya seberapa jauh sih di antara ketiga negara itu?
Artinya saya kira menunjukkan ya Pak AHY makin dipercaya Pak Jokowi tentunya di sini.
Dia tentunya akan membantu untuk melakukan pemantauan terkait dengan pelaksanaan THR ini.
Gitu kan, dia nggak perlu visa, nggak perlu paspor.
Perdana Menteri Albanese akan mengumumkan tanggal referendum pada hari Rabu nanti tanggal 30 Agustus.
Dan apabila kita lihat per siang hari ini juga, mungkin kita akan prediksikan di hari ini.
Hobi di dalam ya saksi sejarah.
Nah, jika Anda bingung ya.
Sambil kita cicip-cicip lagi, Bu. Cicip lagi ya. Kami akan kembali sesaat lagi. Oke.
Prosesnya seperti apa? Apakah dengan mudah bisa didapatkan?
Ini dalam hemat saya.
Pak Anwar, Serikat Buruh tadi merasa keberatan dengan adanya surat edaran dari Kemnaker.
Jadi menurut gue juga sebenarnya kekalahan tadi itu sangat disayangkan ya.
Matsuri mengatakan jika biasanya seminggu dirinya menyelesaikan 10 pisau.
Sepak terjangnya lebih dahulu dan juga berpengalaman.
Dan cukup banyak sih interaksinya.
Dan kemudian berhadapan dengan fakta fakta politik ya.
Itu hal yang harus kita jaga, pertahankan agar menjadi lengkap, menjadi sempurna gitu.
Baru pertama kali lihat, saya kan agak tertarik dengan olahraga golf.
Membeli janur juga dinilai lebih sedikit murah daripada membeli selongsong ketupat yang sudah jadi.
Perdana Menteri Anthony Albanese mengatakan ia memperkirakan warga Australia akan fokus pada pertanyaan yang ada.

Sehingga kalau berat kan masyarakat akan kesulitan.
Mampukah mereka bangkit pekan ini?
Dan mereka menyatakan bahwa ini problem besar sepak bola Indonesia tadi disebutkan oleh Infantino.
Ini sebenarnya udah ada clue-nya nih ya Pak.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Bangkalan, Jawa Timur.
Atau aku di saat itu umur 18 tahun.
Dan demi mendapatkan pemasukan besar dari penonton, mengabaikan keselamatan.
Dengan semakin banyaknya konsumen yang membutuhkan tempat untuk bekerja atau mengerjakan tugas,
Ia konsisten berkecimpung di JAV untuk mempelajari gaya komunikasi di JAV.
Sunrise. Sunrise. Jadi kalau di Pulau Bawah kita tuh punya waktu sendiri ya. Jadi jam 6.30 kalau di Betul.
Kan Pertamina ini ya Pertamina ini kan mempunyai bisnis dari hulu ke hilir.
Bisa berbulan-bulan, bahkan hitungan tahun.
Sehingga akhirnya flexing itu saya kira.
Yang tersangkut kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Selain itu, meski jalan masuk ke kampung ini cukup sempit, namun setiap rumah pasti memiliki mobil.
Bahkan sampai kesedihan dan kemalangan orang lain itu dicari-cari.
Yang setara dengan 20% dari modal yang ditempatkan dan disetor penuh.
Ya makan gitu ya, sudah mulai bisa belajar untuk mencari makan sendiri.
Era kemerdekaan menjadi momen kembalinya.
Bagaimana perannya terhadap sosial di luar, Bu?
Lantai 2 emang buat kerja, buat baca buku.
Majalah bergengsi Forbes dan Fortune juga menempatkan Nicke Widyawati dalam jajaran 100 wanita paling berpengaruh di dunia.
Dan kondisinya sudah kita lihat dengan mata kita sendiri, dengan kamera juga.
Dan kalau itu support itu tidak diberikan oleh perusahaan, memang kita struggling, bisa sih.
Akan mendapatkan diskon menjadi Rp297.600.
Tapi di saat lawan kita lebih bagus, kita nggak susah megang bola.
Pertama dan paling utama.
Itu bener-bener yang kayak aku kayak wow gitu loh.
Gurihnya, bahkan aromanya beda dengan gulai lainnya.
Apa pun yang kerja, kita memfasilitasi, bahkan kita memfasilitasi kayak tempat, kayak wifi gitu.
Yang mengisyaratkan kehidupan yang tidak lurus alias tidak ada yang sempurna.
Melalui pendanaan individual diperkirakan akan merugikan pemerintah sebesar hampir 100 miliar dolar dalam satu dekade.
Untuk meningkatkan nilai tambah sektor real.
Tak hanya lantas berongkang ongkang kaki, berjubel dengan dokter lainnya.
Apakah ini sebagai bentuk masa percobaan dari Agus Harimurti Yudhoyono?
In the organize every.
Mohon pengguna jalan berhati-hati.
Kayak fotografer, jurnalis, dan pengamat mungkin nanti.
Kemudian memang apa namanya untuk telur 28.000.
Itu setiap masa periode pergantian pemerintahan.
Bisa menggunakan berbagai jenis ikan ya Mama ya.
Di tengah pandemi, pihaknya selalu berusaha menjaga protokol kesehatan.
Kalau semua warnanya hijau kan nggak cantik.
Nah, kalau kulit kambing ini bagus.
Kita tahu semuanya, Bu ya.
Aku yang kayak gila nih cewek-cewek bagus banget.
Susah, jadi nggak banyak games yang direkam untuk U19.
Nah, target ini itu bisa dilempar atau ditendang.
Kemudian urusan dia sebagai seorang ibu, anak-anaknya tetap mendapat haknya.
Flyover di atas puncak salju abadi pada hari ini harus disudahi.
Jumlah turis hampir bisa dikatakan tidak ada ya.
Salah satu elemen paling penting.
Jadi saya harus menginterview si klien.
Jadi semuanya berjalan seperti mengalir begitu saja.
Pemain, dengan sikap-sikap pemainnya.
Lalu yang cukup ramai kemarin adalah Universitas Jenderal Sudirman atau Unsoed.
Dikenal sebagai tempat bermukimnya masyarakat etnis Tionghoa.
baik itu mereka nelayan atau mereka boat kapal boat crew atau juga nakoda dan lain lain
Warga Desa Sumber Agung, Kecamatan Modo, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur ini sontak menghebohkan warga.
Dan sebagian besar justru mereka yang tidak termasuk kombatan, penduduk sipil, anak-anak, bayi, orang tua, dan sebagainya.
Hal itu dirasakan betul oleh Leina Maimunah.
Karena ilmu komunikasi massa adalah siapa yang bikin ulah atau yang memberikan komando.
Lihat jajanannya ada tahu asin, ada martabak, ada tahu bacem.
Kita sudah melalui semacam tripartit nasional.
Setiap tahunnya, Royal Life Saving Society Australia membuat laporan tenggelam nasional.
Baby one. And the baby, is it a boy?
Nah, dari situ kita bisa melihat apa namanya pengurangan ya, pengurangan dari luasan es yang cukup signifikan setidaknya sejak tahun 2000.
Pada hari yang sama merespons putusan MKMK.
Ini waktu tempuh perjalanannya bisa 1 jam perjalanan saja untuk terbang.
Dan juga Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 6 Tahun 2017.
Cuman kelihatan satu steak gitu, tapi itu tidak.
Seperti pembuat kebaya, gaun, hingga permak pakaian.
Imbasnya, anggaran subsidi dan insentif dari BBM tahun anggaran 2022 dalam APBN membengkak hingga 502 triliun rupiah.
Yang menjadi paling penting sebenarnya selain dari.
Aku dari Desember sampai May, I think.
Salah satu teknik mungkin ya yang dilakukan orang untuk memukau.
Hasil temuan investigasi dari Animal Defenders Indonesia menemukan
Baik, Pak Wahyudi, kita telah mengetahui bukan hanya pada 14 November saja ternyata pengungsi Rohingya datang.
Namun di wilayah kita ini karena ketinggiannya cukup rendah, sekitar 4.800 meter di atas permukaan laut.
Langkah sederhana yang 4 tahun kemudian diambil adalah mengenal stevia.
Dan ada juga pohon cengkeh saya lihat di tadi.
Dan kini dipercaya Presiden Joko Widodo sebagai utusan khusus Presiden.
Kampung Gabahan, sesuai dengan namanya, terletak di wilayah Kelurahan Gabahan,
Ya kadang soalnya ngelihat hujatan-hujatan netizen terutama ke pemain-pemain timnas putri tuh kadang kasihan gitu.
Ini buahnya merupakan fermentasi dari limon atau lemon cuwi.
Untuk punya satu rumah yang pastinya memenuhi kriteria mereka.
Terus akan kita tingkatkan lagi supaya lebih naik kelas.
Begitu orang mencari eksistensi yang dia tidak dapatkan di dunia nyata, kemudian dia berusaha memperolehnya di dunia maya gitu ya.
Oleh Agus Harimurti Yudhoyono sebagai Menteri ATR BPN.
Cuma ya untuk sekarang ya buat Vincent tadi yang cedera.
Katanya ada 4 batalion di situ.
Nah, seperti kemiskinan, kesedihan, pertikaian.
Maksudnya ya mungkin banyak dokumen yang lain jadi nggak bisa diurusin.
Dan Kementerian Perhubungan sudah membuat
Nah, jangan-jangan nilai materialistis itulah yang sedang berkembang di masyarakat kita.
Kurir kami sendiri akan dibantu instalasinya gitu.
Sebelum melakukan tahapan kualifikasi pada Sabtu dan melakukan laga final pada Minggu.
Kalau kapal lain dia masih durasinya lama.
Dr. Viko tak menarik biaya bagi warga desa yang ingin berobat dan memeriksakan kesehatan di klinik Terapung Bajenta.
Nicke Widyawati, sosok orang nomor satu Pertamina, berhasil membawa perusahaan tersebut ke titik yang lebih tinggi.
Kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Dengan demikian kita pas dalam berdiplomasi dan tidak menimbulkan salah tafsir di antara saudara-saudara kita di Indonesia.
Terjadi antara 2015 hingga 2016 karena faktor El Nino.
Sementara kita pintu keluar, pintu masuk stadion hanya satu gitu.
Tak sekadar menyeruput teh menjelang senja, konsep minum teh di Inggris muncul pada abad ke-19.
Selain perajin pisau, produsen arang pun juga kebanjiran pesanan.
Kalau memang situasinya seperti itu, ingat di negara lain itu harga BBM sudah 17.000 di rupiah ya.
Tuh dia nggak peduli mau di Swiss mau di Portugal.
Solo itu bukan ancaman pada kehidupan, bukan.
Pas hari H udah berangkat ke Palembang untuk tanding.
Dia tidak pernah melihat pohon keruing sebesar ini size-nya se-Indonesia.
Kita sekarang ini disebut.
Tetapi jangan sampai tren ini menjadi bekerja asal-asalan misalnya ya.
Itu artinya seperti yang Bapak bilang harus adanya kepedulian.
Berkumpul di sebuah peringatan darurat di Moskow.
Nah, itu mungkin ada nilai kreativitas.
Aku nggak ngalamin racism atau anything.
Itu sudah ampyang, gula, kacang, ekstrak jahe.
Dengan semakin banyaknya keberadaan ruang terbuka hijau di Jakarta,
Memang ada rivalitas di Timur Tengah.
Yang memang secara politik pun agak tricky ya.
Yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kalau saya mau menurutin egois ya, saya akan memilih kota yang lebih besar.
Lingga Kencana Depok, Jawa Barat.
Karena mereka udah nunggu liga. Persis. Solo yang cewek.
Lingkungan kerja yang sangat nyaman untuk perempuan gitu ya.
Terus penataan Keraton Solo, ketika Solo itu tidak berperan dalam kehidupan bernegara secara formal, itu kerugian.

Tapi jangan lupa ada juga Iran, ada Turki, ada Amerika Serikat, ada Rusia, dan banyak lagi.
Yang dikelilingi jernihnya air laut.
In the past, people were getting onto the scheme by diagnosis.
Mereka yang beragama Kristen akan beribadah di balkon ini.
Bener-bener penuh banget, jadwal penuh.
Waktu tempuh menuju puncak salju abadi Indonesia diperkirakan 10 hingga 15 menit.
Khususnya dari PT Kepulauan Anambas ini.
Tentu saja banyak resiko seperti smuggling.
Sebetulnya di dekat-dekat kecamatan ini ada pulau-pulau kecil juga dengan pantai yang sangat luar biasa juga, dan bisa diving, bisa snorkeling, dan juga banyak kegiatan apa.
Pak, menarik, ini berarti kan bukan hanya dari sisi elektoral aja Pak ya yang harus dipunyai kriteria cawapres ini pemimpin.
Artinya untuk kemudian ibadah ibadah seperti sholat taraweh misalnya di masjid saat ini.
And maybe I made that speech kali ya atau apa.
Dan tentu saja kasus yang terjadi di Keraton Solo adalah juga gambaran dari secara umum bagaimana kondisi atau peran keraton-keraton sebagai pusat kebudayaan Indonesia di masa kini.
Artinya Infantino bisa jadi mengevaluasi potensi, apa namanya, kesempatan Indonesia jadi tuan rumah Piala Dunia U20 pada 2025.
Mungkin ini bisa juga menjadi evaluasi.
Sekarang mungkin tidak ada lagi pengembalian berkas perkara.
Sampai saat ini dari informasi yang beredar sudah 3 gelombang yang datang.
Segala profesi itu harusnya perlu ada edukasi untuk pertolongan kesehatan jantung.
Ya, saya juga mengikuti Mbak Caca itu.
Dugaannya terjadi di banyak tempat dan juga penjualan melalui online ya, Mas Doni.
Tapi di sini Madura tuh soto merah.
Dan akhirnya kami menerimanya dengan hati yang lapang.
Jadi kalau dapat pala banyak biasanya diapain palanya?
Zainuddin Amali menyampaikan hal ini usai melakukan inspeksi terhadap kondisi Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Di kawasan ini yang terus dilestarikan.
Lalu bagaimana dengan kontribusi terkait dengan momen-momen ini?
Jadi aku nggak bisa bilang A, B udah pasti gitu loh.
Karena kalau misalnya hitung hitungan yang ada sekarang.
Salah satu hal yang penting diperhatikan supaya alat-alat sewa ini bisa bertahan lama tentunya di perawatannya gitu ya, Kak.
Jadi ya diperlihatkan, dibuktikan, dikasih contoh.
Sangat tergantung kepada cuaca.
Balik lagi ke Indonesia setelah dari Italia.
Sebenarnya pasti kalian nggak tahu sih kita berdua siapa.
Dan rencananya, tahun ini kompetisi cornhole akan digarap lebih serius dengan format liga profesional.
Ari juga melihat akan semakin banyak muncul kafe-kafe baru yang tidak hanya menawarkan makanan,
Dan juga Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Tidak tanggung-tanggung kenaikan UKT terjadi bersamaan dengan tingginya harga kebutuhan pokok lainnya.
Jika mengetahui ada korban tersetrum listrik.
Tahap awal itu memang yang maju duluan tuh pihak arsitek.
Kalau kita ingin menjadi mediator urusan sengketa Laut Tiongkok Selatan.
Kemudian juga penguatan atau penambahan atau percepatan daripada musim tanam.
Bulan Mei, kemudian bulan Agustus sampai dengan September.
Yang sebelumnya mereka hanya membayar 17,5 juta saja.
Di mana ketika aku bisa ngajar, aku juga akan belajar gitu.
Cuman kalau di sini mungkin ada berapa ya, mungkin sekitar 10 lebih sih jenisnya.
Ada Wiranto juga yang memberikan ucapan selamat.
Jadi kita ada salsa, ada merengue, ada cumbia, ada reggaeton, jadi macam-macam gerakannya.
Olahraga yang populer di Amerika ini masuk ke Indonesia sejak tahun 2009 silam.
Berjualan online saja tidak cukup.
Jadi ini ya itu menarik karena ada anggota-anggotanya juga yang pekerja laki-laki di sini.
tidak kerugi bangun pagi di pulau bawah
Untuk khusus kasus Kanjuruhan misalnya, ini di dunia tercatat sebagai kasus terbesar kedua.
Telah selesai tugas di dunianya.
Saya mengenali semuanya dengan baik.
Adalah Oki Andris yang membidik peluang usaha barbershop sejak 2013.
Dan mengakomodir program Perhutana ini gitu supaya lebih kuat ke depannya.
Dalam kesempatan ini, Wakil Deputi Hukum TKN Prabowo Gibran Habibur Rahman menyatakan,
Ini kita akan coba sapa produser lapangan CNN Indonesia, ada Irin Wardani langsung dari Cirebon, Jawa Barat.
Artinya sifat aturan-aturan yang semacam ini.
Dan oleh karena itu tentunya kami mengajak semua terutama dari pemerintah daerah, pemerintah provinsi, kabupaten, dan kota bersama-sama.
Tiba-tiba, "Shalika, hari ini kita ada tanding lawan AS Roma."
And mungkin juga kalau misalnya ada yang ngomongin aku pakai bahasa Italia.
Artinya mereka belum memahami benar tentang protap-protap yang harus dijalankan.
Setidaknya dari kakek dan ayahnya.
Saya menemui Sanen Hamid di pulau ini.
Di AS yang ditulis oleh Edwina Guinan untuk SBS News.
Minyak, pakai santan aja sih. Oh, santan saja. Pakai santan.
Itu jadi karena saya dilahirkan dari seorang ya anak keluarga pedagang kecil ya.
Nah, ketika konten itu menjadi informasi,
Dengan perputaran uang mencapai 3 hingga 4 miliar rupiah.

Jadi mereka cukup kaget ketika ada tiba di Pulau Bawah, loh saya mau liburan pantai kok bisa dapat hiking juga.
Bagi Maudy Rizkiana, dosen muda di salah satu universitas swasta di Kota Bandung,
Dengan menaikkan jumlah tiket 42.000 tiket yang dicetak atau 45.000 yang laku, 42.000 yang terjual, 42.000 tiket yang terjual.
Kalau anjing ini, dia tidak dipotong-potong.
Perjuangan Bribka Syamsuddin mendirikan sekolah ini tidaklah mudah.
Kedelai selanjutnya direbus hingga matang, kemudian kedelai didinginkan dan diberi.
Jadi Solo itu kan berhenti secara formal sejak tahun 45.
Oke, saya harus butuh untuk membeli dan menunjukkan barang mewah yang saya miliki.
Setiap orang pasang 5 pala, mereka akan pasang 5 pala seperti ini.
Namun memang harus kita juga sampaikan secara bijak.
Tadi baru dilantik sebagai Menko Polhukam ya.
Jadi aku rasa kenapa aku nggak bisa gitu.
Sebelumnya, dua unit pesawat sudah laku terjual.
Yang sayang sekali hari ini tidak bisa ikut berdialog bersama kita.
Dan perilaku bunuh diri di komunitas militer.
Orang tua udah go katanya.
Oke, sekarang kita tinggal sekali lagi naik transportasi umum.
Oke, sekarang kayaknya udah aman, nggak pakai masker.
Ada yang menolak karena benci terhadap mereka.
Adakah hambatan atau kendala yang nantinya akan dihadapi oleh AHY?
Ketika partai politik misalkan di salah satu dapilnya tidak memenuhi kuota 30%.
Undang-undang kan memang memperbolehkan sampai maksimal 60.
Kesehatan anjing-anjing di rumah singgah TPP juga dirawat dengan baik.
Memang pujangga itu umumnya dari Solo.
Misal kapan kemarin misalnya hari pertama puasa.
Sehingga tidak ditangani dengan benar.
Di Boyolali, Jawa Tengah, para pedagang selongsong ketupat dan janur.
Kita bersatu untuk mengatasi masalah dunia, apakah krisis ekonomi global, apakah perubahan iklim, dan lain-lain.
Apa pertimbangan-pertimbangan dari semua ketum-ketum di koalisi ini, Pak?
Bakal kayak, oh, aku bakal sign ke klub yang bagus.
Anda harus bawa juga KTP elektronik Anda dan juga atau masuk dalam suket ya.
Ikuti perbincangan selengkapnya berikut ini.
Dan cukup lumayan tenaga terkuras kalau sudah sampai di desa.
Aku kurang tahu ya kalau yang itu, karena aku belum pernah mengalami.
Jadi biasanya kita grab and go aja gitu, beli.
Masih bagus. Ini praktek-praktek saya dengarkan.
Perbedaan yang khusus signifikan itu saat di 2020.
Bertemu Arief Yudi di Jatiwangi Art Factory membuatnya dapat kembali meneruskan bisnis.
Produksi mereka langsung dibeli.
Hal ini diakibatkan karena perang harga dari sisi data itu relatif sudah.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast. Please listen carefully. Kepolisian telah menetapkan
Stadion mereka untuk tingkat keamanannya sudah sangat layak dan standar internasional.
Selain melibatkan pihak sekolah untuk memperhatikan kelayakan bus,
Jadi dengan semakin banyaknya penonton yang hadir di stadion, setidaknya diharapkan bisa memberikan tekanan psikologi kepada Persebaya misalnya untuk tidak bisa tampil maksimal dan akhirnya kalah.
Atau universitas. Royal Life Saving mendanai program berenang.
Lihat relevansinya, lihat peluangnya, apa yang bisa Indonesia mainkan.
Banyak yang mengeluh, cuma 5 orang berarti yang nggak ngeluh tuh.
Banjir juga kita kesulitan untuk melakukan pelayanan karena kapal nggak bisa sandar.
Dan sejak pandemi usai, sulit mencari pengajar yang mau meluangkan waktunya.
Nah, dikatakan kalau kita mengasup mikronutrien seperti
Biasanya, ia mematok tarif sebesar Rp250.000 untuk kemeja pria hingga 1,5 juta rupiah untuk satu setel jas pria.
Tetapi kan jadi kayak apa?
Bahkan pasar pun ada di wilayah mereka untuk diperiksa.
Tadi kita sudah ngomongin dari Pertaminanya di dalamnya gitu.
Apakah akan ada penambahan partai politik di koalisi Ganjar begitu ya Pak ya saat ini?
Karena pengaruh El Nino agak mengganggu produksi.
Betul. Betul. Kalau seandainya omset, saya sudah bisa mengatakan setiap cabang itu kurang lebihnya di atas
Sehingga dulu yang amat jelas yang disebut dengan konflik itu atau confrontation line.
I used to hear stories about many Eritreans like
Itu pas main sini ngerasa enteng, ringan, enak gitu loh.
Kalau di Pulau Bawah, tapi kalau di WIB, itu setengah enam. Pulau Bawah. Kalau di WIB itu masih setengah enam. Nah, gimana Mbak itu saya trekking? Oke.
Sehingga dapat melaju dengan kecepatan maksimal.
Tempat berobat mereka itu sangat jauh ya, susah dijangkau.
Beragam tahapan pembangunan rumah meliputi sejumlah aspek dan melibatkan beragam tenaga ahli.
Di sini kadang kan kalau dioper bola, bolanya loncat sendiri.
Gitu ya, karena ya mereka juga tidak peduli.
Sehingga kalau kita ngomong berbicara mengenai lalu lintas itu di sekitar arteri.
Mungkin menjadi tadi ya, tadi Anda katakan mungkin dari sektor-sektor saham terkait dengan semen, telekomunikasi, kemudian bahkan rokok.
Rencananya diadakan pada masa libur Idul Fitri.
Kayak yang bisa ngelatihan sampai Amerika.
Pemungutan suara atau pencoblosan pemilu 2024 dilakukan di tempat pemungutan suara TPS.
Oke, apakah artinya memang demand-nya ini tinggi ya?
Gak lama setelah itu dapat panggilan untuk timnas senior.
Glacier lainnya di wilayah tropis lainnya seperti di Amerika Selatan dan Afrika.
Pasti akan dilakukan di bagian leher.
Karena lokasi yang akan kita tuju terletak di depan stasiun MRT Cipete Raya.
Nggak tahu, aku coba my best buat nyemangatin teman-teman.
Bahwa kemudian nanti menurut saya kami yakini bahwa ini yang terbaik untuk mendampingi Pak Ganjar itu Pak Sandi.
Kandungan merkuri di air yang berbahaya jika dimakan.
Memang khas dari Bangkalan.
Suatu jaringan-jaringan otot-otot kecil.
Dan yang kedua, kita membentuk posko atau Rabia Center untuk mendapat laporan-laporan masyarakat.
Jadi sebenarnya setelah langkah presiden menghentikan kompetisi.
Maupun visa yang memilikinya. Mereka bisa mendapatkan surat izin mengemudi di wilayah Indonesia.
Iya, sebenarnya kalau misalnya itu bisa bikin attempt aja at least.
Dengan menghadirkan tim audit dari kantor pusat.
Akhirnya dari situlah ketertarikan bermain woodball sampai saat ini.
Lekat dengan dunia kerja pria.
Tidak punya antisipasi terhadap potensi itu gitu kan.
Jadi baiknya kita sarapannya yang sehat-sehat, yang alami-alami.
Kini kue pupudak tidak hanya ditemui di pasar Desa Sungai Luar saja.
Membuka pintu dialog sebesar-besarnya untuk mengakhiri konflik.
Ini sebenarnya respon dari pemikiran NATO yang merencanakan akan mengirim pasukan ke Ukraina.
Makanya pada zaman itu empu membuat keris atas dasar orang memesan keris.
Jadi di dalam ini kita menggunakan teknologi yang kita sebut unconventional drilling.
Gulainya tak memakai santan dan meski bumbu dasarnya sama.
Aku pengen ada tetap di sepak bola Indonesia.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil
Saat diumumkan akan dimulainya pembelajaran tatap muka.
Itu kealpaan dan kelalaian bisa dihukum.
Keleluasaan hati pemesan kerislah yang menjadi semacam kompensasi. Ini slogannya.
Jadi menurut Anda ini polisi sudah sesuai dengan protapnya pengendalian massa?
Saya akan sampaikan ke publik apa yang hasil dari.
Nah, ini saya kira juga upaya memperkuat gimana legitimasi yang bisa didapatkan oleh Presiden Jokowi ya.
Melakukan penelitian perdana di puncak es Indonesia.
And sekarang 10 bulan, but aku udah lulus tesnya.
Kehidupan masyarakat berbangsa dan bernegara begitu.
Karena ternyata ada pertunjukan lain yang tidak kalah menarik.
Recently moved to Australia or people whose parents weren't born in Australia. So that stat is overrepresented. Itulah tadi penjelasan dari Michael Maseni.
Dari pemerintah untuk menerapkan aturan atau sanksi sesuai dengan pelanggaran undang-undang yang terjadi.
Sekarang saatnya kita mengisi tenaga kembali.
Menurut polisi, tersangka berperan mengumpulkan calon penumpang kapal.
Agar Indonesia dengan inclusivity ini akan lebih baik gitu ya.
Jadi ketika laut sedang ombak besar di luar, kalau sudah masuk ke lagun itu kayak kolam renang.
Raja seperti menjadi epicentrum dari keris itu sendiri.
Sebelum pandemi itu hampir setiap bulan.
Seminggu sebelum itu tuh para pemain timnas Arki, Jawato, Lester Prosper tuh pada protes di sosial media. Si Lester.
Dengan begitu, kecelakaan seperti ini diharapkan tidak terulang lagi.
Banyak orang menganggap gereja ini dibangun di atas kuburan prajurit Belanda.
Dan hingga kini tercatat sudah lebih dari 500 ribu developer.
Atau misalkan kita bermain dengan ibu-ibu, ada mother bank, atau dengan pekerja genteng, nanti ada binaraga yang main ngeband.
Kalau memang benar daging anjing atau sop anjing bisa menyembuhkan corona.
Tapi perlu TC yang lama banget sih, Bo.
I need kayak satu hari at least dalam seminggu.
Tidak dijalankan oleh operator kompetisi dan tidak disosialisasikan oleh federasi sepak bola kita.
Oke, sudah menahun, sudah 15 tahun.
Jadi ada patok kayu seperti ini dan ada pala.
Membuat Dr. Viko Bagus Lisepano tersadar.
Terus juga ada saya lagi piknik sama temen nih.
Penjamasan, istilah dari mencuci keris, agar tidak berkarat sekaligus merawat pamor keris.
Dan terkait pelantikan Menteri ATR BPN dan juga Menko Polhukam, kita akan membahasnya lebih lanjut.
Yang warna hitam itu yang ada bulatannya.
maggie mengatakan dirinya bersama pemain lain harus pandai menjaga kebugaran fisik
Jumlah itu melonjak dua kali lipat.
Kita juga bisa minta, kita selalu minta support dari bawah.
Konten-konten ini toh memang pada kenyataannya.
Maksudnya dia udah bisa dibilang lebih ekstrim sih.
Semua anjing telah divaksin dan disterilisasi.
Itu pun kalau misalkan bisa lewat jalur darat.
Sekarang menjadi negara terbesar di ASEAN.
Kakinya patah, kita rescue, udah kita operasi, tapi dia nggak bisa napak.
Dan tidak ada permasalahan dalam sisi SDM.
Sanitasi menjadi isu utama kesehatan.
Ruang teater audiovisual, dan permainan pertambangan yang cukup menarik bagi pengunjung.
Jadi kalau berjumpa dengan Pak Hamzah Haz ya sudah biasa gitu kan.
Di daerah mana gitu kan.
Untuk menandakan terima kasih atau sudah cukup.
Urusan sengketa di Laut Tiongkok Selatan.
Ibu punya makanan spesial favorit nggak untuk Nusantara?
Salah satunya adalah keberadaan dari anak tangga yang berjumlah 5 buah sesuai dengan rukun Islam.
Dan kita sempat mengundang ahli hutan, Profesor Tukirin, kemari.
Begitu juga dengan perangkat hukum yang harus memiliki perspektif pada korban, terutama perempuan dan anak-anak yang menjadi kelompok rentan pada kasus KDRT.
Oke. Dan ini akan direplika di desa-desa lain juga?
Inggris, David Cameron, saya juga kenal.
Memiliki bayi dan balita tak dapat dipungkiri.
Saat puasa kayak gini nih, biasanya ada rombongan dari Universitas Hiroshima.
Sebenarnya ada filosofinya nggak sih, Pak?
Lalu tentang anjing ini bisa membantu obat COVID.
Itu setelah kasus 1964 di Estadio Nacional Disaster Peru yang menewaskan.
Tim dengan 20 pembalap F1 Powerboat siap berlaga di awal musim tahun 2023 di Danau Toba, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Sehingga tentunya kami pun katakanlah dari apa yang tadi disampaikan oleh yang namanya teman-teman serikat pekerja.
Supaya nggak pakai plastik, karena kan lebih baik untuk lingkungan.
Saat itu kan aku masih di U berapa?
Masih kayak career threatening banget kan ya.
At least mengucapkan beberapa kata-kata sambutan dan lain-lain. Ini ada anak-anak.
Namun hanya dilengkapi beberapa kursi.
Pertama ada di Polda Prinjakir.
Kurang sih fasilitas-fasilitas disabilitas.
Contohnya untuk menyusui dan sebagainya, dan juga diberikan wawasan yang lebih dengan melakukan benchmark.
Ya, saya setiap hari kan berhubungan dengan mereka.
Yang penting misahin dulu masalah apa pun ya belakangan lah ya.
Mungkin sambil jalan aja karena pasirnya ini luar biasa.
Nah, memang diharapkan warga negara asing yang ke Bali untuk melalui travel agent atau penyedia pariwisata.
Awal mulanya cedera gimana ceritanya itu?
Dr. Ade menekankan pentingnya sosialisasi tentang langkah-langkah pertolongan pertama ini semenjak dini.
Yang pukul-pukulan gitu, genteng perkusi, lalu seiring waktu kita membutuhkan suara lain.
Dari hasil studinya, ia berharap mampu mengembangkan proyek tersebut.
Kenapa Bu tuh ceritanya suka banget sama tutuk oncom?
Kita pun juga harus bisa membedakan artinya terkait dengan aduan aduan.
Tahun 2019 jumlahnya kembali berkurang menjadi 200.
Salah satu yang mungkin bisa saya sampaikan untuk pemerintah adalah mereka menganggarkan untuk setidaknya.
Dalam dinamika tertentu ya, tentu ini kan pembahasan soal capres cawapres ini yang dibahas oleh tim pemenangan. Ini kan kriteria-kriteria itu.
Tentu Israel dan Palestina, negara-negara Arab.
Di gerbang tol Kalikangkung dan akan tap out di gerbang tol Cikampek Utama.
Generasi muda sejaman dengan Ika.
Saya kira belum lagi gitu.
Memang Cirebon dikenal sebagai kota para wali, seperti itu Herano.
And after coming in the Abu Dhabi.
Nah, bisa dilihat dari jenis-jenis pepohonan dan juga vegetasi yang ada.
Sementara di pihak Palestina juga ada elemen yang keras, enggak ada itu.
Namun Pak, di tengah harapan yang baru ini agar gencatan senjata terjadi, ternyata ketegangan dan juga konflik di kawasan semakin meluas.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Nggak pernah ke kecil apa pun di luar negeri belum pernah.
Yang masih ini ya tadi sebagai mentor kita tingkatkan.
Lalu kita akan lihat kampus berikutnya, yaitu Universitas Indonesia.
Harganya hanya Rp8.000 untuk ukuran 2 ons.
Ya, itulah kebijakan-kebijakan yang tadi kita sebut affirmative policy.
Dan kalau misalkan ada temennya juga bisa lebih ini.
Lalu dari situ kita mulai dengan konsep-konsep yang kita tawarkan sesuai dengan keinginan si klien.
Cuma ancaman dan gertakan ini menjadi lain kalau kita mengetahui bahwa yang berhadapan-hadapan ini dua kekuatan besar dunia.
Cewek ada, cowok ada, cewek liga yang seniornya sampai liga 4.
Saat arus balik pada 27 hingga 29 April mendatang. Seperti apa syarat dan penerapannya diskon tarif tol ini?
Keris Cenderamata menjadi penopang kehidupan ekonomi warga desa.
Betul sekali, soalnya di Pulau Bawah memang hutan itu sangat-sangat dijaga.
Mengacu pada gaya punggel rumah Bali.
Dari pengalaman Bapak juga 10 tahun.
Ini yang kita pegang, yang kita diplomasikan, yang kita ikhtiarkan begitu.
Sebagai seorang pemimpin harus selalu helpful.
Agar investigasinya ini berjalan independen.
Baik polisi dan KNKT menyebut ada masalah pada sistem pengereman bus.
Sekaligus juga saya kira di bagian tim ya.
Untuk anak-anak umur 10 tahun udah ada liga yang terstruktur yang bagus.
Jadi nggak perlu yang ternama, ke Mayestik aja.
Jika acara pernikahannya pada Senin 9 Mei ini viral di media sosial.
Kira-kira mau diolah jadi masakan apa ya?
Ketika membuat keris bertuah yang mereka sebut ageman.
Jadi well, to be honest, dari 2005 waktu saya awal-awal nyoba-nyoba aja gitu ya, saya ngeliatin aja gimana sih sebetulnya cara orang mencukur kan.
Perbandingannya yakni stevia hampir 0 kalori, sementara satu sendok gula aren memiliki 15 kalori.
Lalu apakah ada langkah konkret dari pemerintah terkait hal ini?
Nah, di Kabupaten Anambas ini
Yang bahkan sudah diregulasikan oleh FIFA lewat Safety and Security Stadium Regulation.
Ketiga, ibaratnya seperti punya anak.
And sisanya aku serahin lah ke Allah, dia yang tahu yang the best club buat aku.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kemudian masukkan serai, potongan daging ikan, cabai rawit, dan bawang merah.
Pandemi memukul telak para pedagang pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Masjid Jami Al Anwar Muara Angke telah menjadi saksi bisu perkembangan Islam di Batavia.
Merpati, dan binatang lainnya secara gratis.
Panas, tetapi lebih bagus mengutarakan pandangannya.
Emang untuk Sislo sendiri kemarin kayak punya ide gitu.
Karena sekarang baru peralihan dari musim dingin ke musim semi.
Hanya kalau Pak Sandi sering disebut konglomerat, kalau saya tidak.
Lapangan itu adalah misalnya polisi-polisi yang pangkatnya baru masuk, Mbak, bintara dan sebagainya.
Lucunya, Mbak, mungkin walaupun mereka belum terlalu fasih, dulu.
Pria kelahiran Yogyakarta 11 Juli 1957 juga sempat menjadi anggota Dewan Pertimbangan Presiden pada Desember 2009.
Aku yang kayak, aduh mati sudah nih jagain ini orang.
So kalau misalnya aku lagi craving donuts,
Saya mendapatkan kehormatan menjadi bagian dari tim ini mewakili CNN Indonesia.
Baik, jadi harus riset dulu Lia ya.
Berkembangnya berbagai festival, kesenian, maupun aktivitas warga bersama JAV, bagi Arief itu adalah sebuah langkah besar.
Oke, wah ini menarik sekali ini.
Sebetulnya kalau mau melibatkan keraton tradisional ke dalam praktek bernegara.
Pasar keuangan masih mencatatkan kinerja yang mengecewakan pada pekan lalu.
Banyak warga juga menghubungi saya bahwa masyarakat sebagian besar.
Setiap saat bisa makin membesar, makin meluas, dan tentu akhirnya buruk untuk dunia kita.
Ini ada semacam kecenderungan impulsive buying ya, karena ketika kita memamerkan kekayaan gitu.
Tetapi sebelum itu juga, saya juga pernah waktu dari kecil saya sudah sering membantu ibu saya ya untuk berdagang.
Aku lebih suka roti, aku lebih suka pasta, aku lebih suka kentang.
Jangan sampai niat baik Anda berubah menjadi tragedi.
Bagaimana desa-desa itu kemudian dia mandiri.
Kalau Indonesia gigih memperjuangkan kemerdekaan Palestina.
Contoh kalangan di Israel yang keras, nggak ada dua negara.
Secara menyeluruh. Oleh karena itu,
Atau mungkin juga ada yang punya kapal.
2 tahun kemarin saat corona kan benar-benar lockdown banget.
Pasti saya juga ada rasa khawatir akan namanya diabetes dan juga penuaan dini.
Kota kabupaten dari Kabupaten Anambas. Bisa dilihat ini adalah pelabuhan utamanya Sri Siantan, dan di sini adalah pusat pemerintahan.
Kalau ingin lebih lembut lagi daging buah palanya, ini harus direbus sekitar 1 jam.
Masjid terdekat itu adalah Hiroshima.
Namun jumlahnya tidak mencapai 3.000 orang.
Pertamax harusnya sudah 17.300, kita masih 12.500.
Dan ini kita saya katakan, kita akan tegas terkait dengan sanksi sanksi yang akan kita lakukan.
Kalau untuk efisiensinya bagaimana Pak dibandingkan dengan bus listrik ini Pak?
Dan tanahnya juga pasirnya agak berbeda.
Ada stik pemukul, bola, dan target sasaran.
Miftah Farid, Andras Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Ini kloter pagi jam setengah.
Sehingga beberapa komoditas juga akan mengalami koreksi produksi.
Tapi pada saat-saat tertentu pertunjukan air mancur di Bundaran HI jadi lebih istimewa nih.
Kita misalkan ada dua partai yang berbeda.
Agar tidak membahayakan buat kesehatan kita.
Dan banyak informasi yang beredar juga.
Lu gak main di kompetisi yang.
Sampai saat ini sih belum ada lah ya tanda-tanda untuk misalnya.

But once I got into the swimming.
And aku kayak, wah, aku udah mulai ketinggalan nih.
Menaker. Terakhir Pak Anwar.
Gembar-gembor bahwa sop anjing bisa mengurangi atau mengobati corona.
Sangat tinggi dan pengetahuan tentang keamanan air masih rendah. On average, over the last 10 years around Australia, 35% of all drownings have been people from CALD backgrounds, so either people who have.
Kalau alat bantu itu saya lebih ke ini sih, Kak.
Informasi dari korporasi dan bursa.
Kalau ketemu lagi besok ditutup.

Artinya tidak hanya memenuhi kriteria sebagai perempuan saja,
Dan aspek lain bahkan teknologi, itu peran tiga negara itu sangat penting.
Sementara untuk bahan bakunya, 70% di antaranya terutama sayuran dan buah segar diambil langsung dari Pasar Gede Solo.
Jalan Tol Solo Yogyakarta saat ini secara fungsional resmi digunakan sebagai jalur mudik.
Ataupun pengejaran, itu namanya hot pursuit di dalam doktrin perang ataupun doktrin militer.
Ya, kalau kita lihat di Peraturan Kapolri nomor 16 tahun 2006 tentang Dalmas ataupun pengendalian massa.
Ada go modern, go digital, kemudian go global.
Wisatawan datang sini karena tadi kita lumayan.
Nah, jadi ya kalau misalkan kalori kan tadi hubungannya dengan peningkatan berat badan saja. Nah, tapi
Kemudian dibalas oleh Israel yang juga menyerang secara besar-besaran ofensif.
Materi Indonesia juga tadi kurang dalam juga sih menurut gue.
Jadi kalau air laut sedang surut, kita bisa berjalan kaki.
Jiwa bergerak dalam waktu relatif.
Seperti misalnya kalau kita lihat di Inggris atau di Malaysia.
Keberadaan angkutan umum kota atau angkot di Kota Denpasar sempat menjadi primadona transportasi publik andalan bagi masyarakat setempat.
Mendapatkan bantuan tangki ya, isotank itu kira-kira 5 untuk Jawa Tengah.
Sebenarnya kapal ini juga punya fasilitas kamar atau tempat tidur yang bisa disewakan.
Saat ini memang sedang ada kegiatan khusus begitu.
Akhirnya oke, lebih baik seperti ini, tapi mari kita cegah.
Adi dalam proses bukan eranya lagi.
Bahwa apa pun hasilnya tidak akan mempengaruhi proses pencalonan Prabowo Gibran.
Di Serang, Banten. Sekarang, Ting Ping Ping dibantu dua
3 tahun rumah ini kan, baru selesai.
Allah sudah tetapkan karena tidak ada satupun daun yang jatuh, ranting yang patah.
Di tangan Nyoman Budi, warga Gianyar, Bali,
Itu kita tambahkan sekitar 650 petugas untuk bisa melayani pengguna jalan atau melakukan transaksi.
Jadi udah sangat terstruktur sih, aku bilang perbedaannya itu.
Mampu bermanuver menjadi pengusaha hingga politisi.
Namun menjelang Idul Adha, dirinya bisa menyelesaikan 14 pesanan dalam seminggu.
Namun tetap berkaitan dengan identitas genting.
Untuk membahas terkait dengan flexing ini melalui sambungan daring, kita sudah tersambung dengan psikolog sosial Universitas Gadjah Mada, Mbak Lulu Luluatul Kisanah.
Semua orang membutuhkan gula untuk tubuhnya.
Air untuk komunitas berisiko yang.
Juga bukan antara Arab dan Israel semata.
Polisi Lalu Lintas Polda Bali mensupport tentang aturan yang disampaikan Bapak Gubernur.
Juga arahan petugas di lapangan.
Tidak ada rekayasa lalu lintas dan bahkan tidak ada polisi yang berjaga, Heranov.
Sesuai namanya, Bajenta dalam bahasa Dayak berarti.
Dan ternyata hari ini udah.
Rusaknya hutan yang mengakibatkan tingginya suhu.
Selain itu, Bupati pun telah menyatakan bahwa unsur terakota.
Apalagi dia salah satu pemain yang.
Oke, yang sekarang disorot adalah pejabat.
Sisa lapisan es di puncak ini pun terlihat sudah susah payah bertahan.
Menurutnya, diperkirakan 2 hari sesudahnya.
Karena yang ditemukan hanya terjadi di Senen saja.
Dan tentunya kita juga melihat dari unsur kedekatan mungkin ya Mas Nyarwi ya.
Lagi-lagi kita.
Nah, ini 4 bulan ini nanti berproses sambil menunggu DCT dari KPU.
Jajaran Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Itu gila sih sama Damar juga.
Baju coklat ini bisa polisi, bisa satpam.
Di tangannya, Pertamina berhasil mencatat laba bersih tertinggi sepanjang sejarah perusahaan.
Soalnya bangunannya bangunan tua, ini masih kokoh, masih ada nilai sejarahnya lah.
Memberikan ucapan atas jabatan Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Kalau lu ngeliat centernya kan si.
Di rest area ini kami sempat berbincang dengan salah satu pengendara yang juga menuju ke arah Palembang.
Untuk berkembang, terutama untuk anak muda.
Aku mendingan pura-pura nggak denger aja.
Do is actually meet the person who's
Oke, bahwa mereka juga harus diinvestigasi iya, tapi bukan murni pihak utama yang bertanggung jawab.
Kedutaan besar itu menunjukkan kedaulatan negara itu, sama saja menyerang Iran.
Bantuin ibu saya untuk memasukkan gula dari 20 kilo ke setengah kilogram.
Awan itu sudah mulai berkumpul ya.
Nggak juga sih, lebih ke kayak mereka dari kecil udah ada kompetisi.
Kemudian di desa-desa yang kita bangun WPS itu.
Dibandingkan dengan arus kendaraan.
Sehingga padat karya itu merupakan salah satu harapan pemerintah.
Saya surprise sih jujur karena ini cuttingannya bagus banget.
Sanggar memberikan opsi biaya pertunjukan mulai dari 3 hingga 10 juta per 2 jam penampilan.
Dan mendapatkan 3 poin atau 1 poin dengan mendaratkan kantung kain di atas papan.
Tetapi kapal ini tidak setiap hari berlayar menuju Banda Neira.
Oke, akibat adanya sindikat penculikan, perdagangan, dan penjualan dari anjing.
Buah-buahan jadi jajanan utama yang disajikan pedagang gilo-gilo di gerobaknya.
Selain itu, festival musik keramik atau Rampak Genting terselenggara setiap 3 tahun.
Berarti kamu dipegang berapa pelatih ya selama di Indonesia di tim?
Tak sedikit orang punya impian sendiri tentang gelaran pernikahan idamannya.

Kalau saya coba angkat ini sebenarnya lumayan berat juga.
Surat suara anggota DPD.
Karena Desa Telaga juga ada dua dusun, Mbak.
Yang hanya punya waktu kurang lebih
Memasuki musim penghujan, PLN Jawa Timur mewanti-wanti masyarakat agar lebih waspada.
Profesi nyukur tuh kan kayaknya nggak semua orang banyak yang tertarik kalau nggak passion banget ya nggak sih? Iya.
Ini bis dulunya yang dikendarai oleh para pemimpin negara dan juga delegasi G20 yang ada di Bali ya.
Nah, kita lihat nih kontur ruangnya seperti apa yang ada di lapangan.
Dan Demokrasi atau Perludem, sebuah LSM mengenai pemilu dan demokrasi.
Jadi tidak hanya harus pejabat negara atau delegasi G20 yang menaiki.
Supaya mereka memiliki kualitas dan kredibilitas serta kemampuan mengelola Palestina sebagai negara.
Tapi tentu dengan yang tadi saya bilang kapasitasnya dibatasi hanya 20%.
Dan sekitar tahun 1990-an ditetapkan sebagai sentra keripik tempe.

Ini tuh sport science udah luar biasa loh.
Jadi anak-anak ini sedang bermain permainan tradisional di Banda, namanya Patok Pala.
Segera untuk menghubungi keluarga kami.
Perbasi ngeliat di kolom komentarnya Instagramnya dia sih.
Legit dan aroma pandan yang kental, kuliner ini digemari masyarakat maupun wisatawan.
Dan untuk caleg perempuannya ada 19 orang, berarti kan 38%.
Jadi orang yang ingin flexing lebih mudah untuk mempertontonkan gitu ya.
Belum terlalu lama sebenarnya dibanding teman-teman lain mungkin yang lebih lama.
Ya memang tidak ada, berarti kita anggap hilang.
Positivitas mungkin naik terus ya, tetapi lajunya melambat.
Di mana-mana itu kalau saya tanyakan itu sentranya itu dari sini.
Boleh dong, itu si Kelvin aja kan masuk tadi.
Nah, teknisnya gimana ya? Ini kok bisa murah meriah?
Tapi kalau saya pribadi memang ini pure karena keseimbangan.
nah sehingga ketika pembangunan gereja ini di tahun seribu delapan ratus tujuh puluh tiga
Kita tuh setiap latihan tuh sama pelatih yang selalu difokusin tuh pemain defender.
Jejak langkah Empu di Aeng Tong Tong membantang selama ratusan tahun.
aku inget banget aku ngomong ke temen temen aku yang bisa bahasa inggris tolong translated
Namun woodball memakai bola yang terbuat dari kayu dengan diameter 9,5 cm dengan berat 350 gram.
Selain itu, melakukan efisiensi belanja yang tidak produktif.
Nah, ini misleading dan menjadi harapan orang-orang begitu ya.
Kalau kita lihat sanksi FIFA nanti akan seperti apa sih, Mas?
Itulah tadi sebuah rangkuman tentang peninjauan kembali.
Kita ketemu di Table Talk selanjutnya.
Sementara kalau di Iwakuni kita nggak punya masjid.
Selain itu kita juga memiliki data stake ya.
Berbentuk gate tentunya dengan sedikit mungkin jumlah pukulan.
Tapi yang gawatnya itu seperti banyak penyakit, ya, penyakit yang akan kembali lagi.
Tapi di masa pencalonan kemarin sampai penetapan DCT.
Jadi ini kita ada dua kelas di sini dan sekitar ada 14 anak.
Kemudian daftar pemilih tambahan dan juga daftar pemilih khusus DPT, DPTB, DPK.
Nah, Shalika, kamu kan udah merasakan tiga kultur sepak bola yang berbeda.
Yang kerap digunakan sebagai konten-konten itu tadi.
Sebenarnya makin rendah karena dia tidak mengobatinya gitu ya. Dia hanya sekedar kayak
Turun-temurun, jadi mulai sejak kecil saya sudah diajari membuat tempe sama sekolah.
Dari serangan-serangan yang dilakukan oleh Israel.
Sampai akhirnya mayat mereka ditemukan pada 6 Desember.
Udah 1 lawan 1 sama Ravena, Terry Ravena.
Negara-negara besar itu maupun middle power yang lain.
Terakota dicanangkan sebagai upaya mempertahankan tanah liat agar tetap relevan dalam keseharian warga.
Turnovernya karena main sistemnya kalau gue lihat. Jadi kayak.
Dan itu pun masih belum dua.
Oke, jadi tujuan saya sebenarnya saya nggak tinggal di Jepang lagi.
Untuk menjadi sebuah keris, jalan panjang yang harus dilalui para empu.
Kamis 29 September mendatang.
Antara Yayasan Anambas dengan PKBM. Sejak kapan ini? Ini diadakan tahun 2020, pas COVID sebetulnya. Oh, sebelum COVID, maaf, 2019, sebelum COVID.
Jadi untuk mengatasi berbagai problem-problem politik ya.
Itu juga baru pertama kali saya ini, jadi dapat langsung edukasi dari dokternya juga saya dengar.
Jadi ya eh, dengan les di anu kan tidak perlu ada biaya tambahan gitu.
Yang bisa membuat pekerja wanita ini nyaman.
Terkadang ada hewan-hewan yang tiba-tiba melintas seperti yang saya alami ketika akan masuk ke gerbang tol Kota Baru.
Luar biasa, Bu Nike, bincang-bincang kita ditutup dengan jus kedondong.
Meski begitu, mereka tidak menyerah.
Nah, biar pas panas-panas gini, enaknya kita cari minuman yang segar-segar.
Yang berada di Jalan Solo, Semarang ini.
Tapi yang penting dapet klub bagus.
Baginya, festival ialah tulang punggung keberlangsungan JAV.
Yang terjadi di dunia ini langsung atau tidak langsung, besar atau kecil, punya pengaruh terhadap Indonesia.
Lalu apa saja pemirsa harus dibawa ke TPS saat pemilu nanti?
Jadi udah mentalnya udah aman sih kalau untuk press-press.
Permasalahan psikologis yang banyak begitu ya, karena banyak faktor-faktor psikologis.
Dalam catatan yang dikeluarkan Kominfo daerah, terdapat 26 orang yang menjadi korban dan 20 di antaranya meninggal dunia.
Jadi saya juga punya hobi di situ lagi.
Berarti ini grafiknya terus naik ya, Pak Adi ya. Lalu langkah apa saja nih yang akan dilakukan guna untuk menghadapi wabah rabies ini?
Bagi Anda yang mau merasakan keseruan berzumbaria,
Serta memberdayakan warga yang tinggal di sekitarnya.
Kondisi jalan yang rusak membuat perjalanan menjadi terhambat.
Namun hal itu tidak terjadi pada komunitas cult.
Dengan seiringnya kita sering berlatih, ya maka.
Ya. A major benefit is keeping your family safe. So if you're confident in your own
Jadi untuk hari pertama kita 3 desa, kemudian hari kedua 4 desa, hari ketiga 3 desa, hari terakhir itu kembali ke Kuala Pembuang.
Anda membawa KTP elektronik.
NATO ada Amerikanya berhadapan langsung dengan Rusia.
Dan Klinik Terapung Bajenta yang datang langsung ke Desa Muara II.
Meski menjadi komoditas massal, para empu mengatakan keris tetaplah keris.
Dan adalah pemandangan langsung ke jetty, the iconic Bawah Reserve Jetty yang bentuknya seperti fishtail atau apa ya kan, Mbak? Buntut ikan.
Namun tak cukup signifikan menambah pendapatan.
Usai insiden kecelakaan ini dan menghindari trauma para siswa,
Kedua, sepertinya kemarin pas hari Jumat kita layankan somasi lalu jam 9 lewat itu.
Menetapkan satu orang warga Rohingya sebagai tersangka penyelundupan manusia.
Nah, itu kan syarat utamanya adalah gigi.
Juga cocok untuk cemilan saat berkumpul bersama keluarga di saat musim hujan seperti saat ini.
Janji, komitmen, dan lain-lain yang kami mohon.
Misal, Mbak Nana, Kapolda atau Kapolres.
Baik itu secara ukurannya dan juga ketebalannya kelihatan semakin mengecil.
Fokus kita adalah mereka yang di rumah.
Mengenai konflik di Israel dan Palestina.
Namun juga kenyamanan bagi para pengunjung untuk bekerja, terutama di kota-kota besar. Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Kalau saya begini, peran seperti apa yang kita mainkan itu lihat konteksnya.
Tentunya kan ada ruang untuk dia mendialogkan.
Kayak misalnya aku saat kemarin main kurang bagus.
Nah, terkait dengan arus balik ini, Caca.
Dari kecil mereka udah terstruktur, udah main.
Terkait dengan memastikan ketersediaan pangan selama periode ini seperti apa, Pak?
Baik pada periode pemerintahan Presiden Joko Widodo maupun periode presiden sebelumnya.
Sport and swimming aren't really a priority for them. It's
Kalau gue ngelihat turnover Indonesia justru bukan karena di press.
Guna mengisi kekosongan, Presiden menunjuk Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan,
Mungkin bisa dipertimbangkan bagaimana pengaturan pun.
Bermain musik, lalu mempertunjukkannya.
Namun ia berhasil bangkit dan menorehkan berbagai capaian.
Tetapi sebelumnya tentu itu sudah ada proses.
Tempat banyak, kebanyakan tempat gitu kan. Hujan-hujan pun.
Akibat sindikat ini.
Saya kira ini juga sinyal juga bahwa AHY itu menjadi sosok figur juga yang sangat potensial menduduki jabatan penting ya.
Kerang batik memiliki cangkang bermotif seperti batik dan memiliki daging berwarna putih dengan rasa manis dan gurih.
Artinya masyarakat kita juga menyumbang bagaimana sebenarnya konten-konten yang dihadirkan dengan gaya yang seperti ini.
Kurang lebih itu agamanya Islam.
Ya Wida, selamat siang. Bisa diceritain nggak nih kepada kami gimana pengalamannya naik bus listrik pada siang hari ini?
Ibu emang bener suka tutug oncom? Ya, kesukaan saya.
Iya, pantainya luar biasa indahnya.
Terus festival ke berikutnya udah sampai 16 desa.
Tadinya olahraga ini dimainkan oleh para serdadu perang dunia.
Zaenal merupakan satu dari puluhan penjahit yang sudah ada di sini sejak tahun 1963.
Nanti tarkam ketahuan dikata-katain juga.
Terima kasih, Shalika Aurelia.
Kalau genteng udah nggak laku, kita bisa bikin apa pun dari ini, dari yang kita bisa dan yang kita punya.
Saya bisa segera ke Malang untuk melihat situasi yang ada di sana dan kemudian ke rumah sakit juga melihat korban.
Dan ini menjadi habitat banyak sekali jenis ikan, indah banget.
Oke, artinya cukup tinggi ya tingkat toleransinya terhadap seluruh umat mungkin yang berbeda-beda agama.
Penumpang ke dermaga dan kemudian juga mekanisme sebelum.
Tidak boleh juga melupakan kodratnya sebagai istri, sebagai ibu harus tetap dijalankan gitu.
Memilih bergabung bekerjasama politik dengan PDI Perjuangan.
Seorang seniman yang telah terlibat pada berbagai kegiatan seni di Bandung.
Seperti kasus pembunuhan ajudan pribadi yang dilakukan mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo dan
Mereka itu adalah tanggung jawab saya. Dan saya nggak mau mereka menghadapi persoalan yang begitu.
Korban yang sempat sadar langsung dilarikan ke RSUD Sidoarjo untuk mendapatkan perawatan.
Tapi aku puasanya nanti aja aku Ya diganti aja gitu. Diganti ya.
Dan yang ketiga, langkah-langkah taktisnya yang dilakukan oleh Badan Pangan Nasional beserta jajarannya.
Pemerataan tenaga dan layanan kesehatan mendesak dilakukan.
Yang kedua, PSSI harus segera membuat itu regulasi supporter yang menyamin Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan.
Olahraga fullball juga menggunakan gawang yang sama seperti futsal.
Sampai dengan 176 miliar rupiah.
Ya, jadi kebetulan saya itu, kami dalam berumah tangga ya, saya dan suami.
Dia selesaikan sudah semua masalah, dia selesaikan.

Kita mesti suka dukanya begitu.
Tapi sebenarnya perlakuan.
Namun Cameron tidak secara mendetail menyebut suku yang dimaksud.
Tutut mengaku dalam sebulan 3 tabung gas 3 kg harus tersedia untuk memasak di dapur.
Kemudian ditampung di sebuah sekolah SD di Lawang, di Kecamatan Lawang, Kabupaten Pidi.
Dan nanti ada juga pembagian takjil bagi yang ingin menerima.
Tentu, penjamasan dilakukan dengan serangkaian ritual.
Meski merupakan salah satu penyebab utama kematian di Indonesia.
Sering banget gitu menjadi image yang sering dilontarkan di
Nah, kita tuh udah pernah ke Pulau Sanggah kemarin.
Tidak hanya natural karena persoalan pengungsi saja.
Dan jogging track dengan konsep Tahuranim atau Taman Hutan Rakyat Muara Enim.
Identifikasi di seluruh Australia, termasuk.
Hatta cinta dengan buku.
Salah satu profesi yang paling terlibat dalam proses pembangunan hunian adalah arsitek.
Sehingga tidak menumpuk pada hari-hari.
Tiap momen Fitri sama satu minggu setelah Lebaran Fitri, Mas.
Langsung aja disiram di atasnya dia punya.
Serta atap limas yang bersusun dua yang memperlihatkan pengaruh Jawa.
Demand ini, karena demandnya kenapa tinggi sih?
Ya, ini pertanyaan yang penting Mbak Caca, dan saya senang untuk menyampaikan pandangan saya.
Pasalnya, pasca polisi menerima laporan KDRT pada 2 Desember, pelaku tak segera ditangkap.
Yaitu ada Anissa Pohan di sebelah dari Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan juga kerjasama dengan USAID, kerjasama dengan komunitas global lainnya.
Atau Keraton Solo ini terkenal sekali. Memang begitu ya?
Kami merasa terbantu sekali karena kan kalau klinik terapung beroperasi kan.
Ini adalah pohon keruingnya, Mbak, yang tadi kita sempat bahas.
Yang catatan kita tentu.
Dengan adanya klinik itu sangat membantu mereka, terutama dalam pembiayaan ya.
Sehingga keterlambatan rujukan untuk kehamilan itu bisa teratasi.
Itu kan mahal, bayar pemain, bayar makan, TC, pelatih, lapangan. Iya.
Dulu di satu tempat ya. Ya. Nah, dan itu berapa orang dulu
Tragedi Stadion Kanjuruhan di Malang yang menewaskan 174 orang penonton pertandingan Derby Jatim antara Arema FC versus Persebaya Surabaya terjadi Sabtu malam.
Yang pertama itu adalah mentor. Sebagai seorang pemimpin, sama seperti ibu, kita harus jadi mentor.
Di Jatiwangi yang terkenal akan industri genting.
Dulu ya cuma kita melayani jual ke pasar aja.

Sehingga semua pihak, baik perempuan yang menjadi pekerja di sini maupun yang laki-laki, semua pekerja, semua level dari top management sampai ke bawah memahami gitu ya.
Nggak yang ngejar lari gitu ya.
Posisi ini juga untuk mengamankan jalan pernafasan apabila ada sumbatan atau pendarahan dalam.
Bagi yang menerapkan kehalalan, yang sangat mengharapkan kehalalan makanan.
Sebagai orang yang karir ya, berkarir dari bawah bahkan.
Tetapi mungkin ini untuk yang terakhir kalinya.
Tapi kita juga fokus ke fitness movement yang bisa membentuk otot.
Kita evaluasi secara keseluruhan.
Sebelum disimpan, potong daging sesuai kebutuhan memasak Anda.
Kalau kita lihat itu penurunan saljunya atau retreat dari salju itu sangat masif, Mas.
Ekspektasi kita nggak terlalu tinggi, tapi mereka tuh melebihi ekspektasi kita.
Dan lain-lain. Tapi kan sering kali boleh dibilang tidak beruntung.
Karena mereka sudah menjalankan protap mereka, SOP mereka.
Tadi juga saya sempat berkeliling-keliling untuk wisata kuliner dan dapat makanan khas Cirebon.
Wah, atraksi video mappingnya indah sekali ya.
Kalau dulu ya rata-rata mungkin.
Kalau dari harga jelas sangat lumayan menekan cost ya.
Keluarganya terkadang menganggap skema tersebut tidak konsisten, lambat, dan sulit dinavigasi.
Pesawat yang dibawa Heri untuk pulang ke kampung dan parkir di halaman rumah orang tuanya ini adalah buatannya sendiri.
Kalau yang sakit kan bisa berobat secara gratis.
Yang kemudian menewaskan 39 orang.
Sehingga kita sangat prihatin dan kalau tanya saya sangat kecewa dan benar-benar terpukul.
Abis itu baru aku 1,5 jam lagi balik.
Kalau main agak sore, setidaknya sistem keamanan kita bisa lebih antisipasi di situ karena waktunya juga tidak memungkinkan orang untuk banyak berperan serta untuk melakukan aksi pengamanan.
Sekali lagi, empu melafalkan doa untuk menegaskan niat.
Tidak memacu kendaraan terlalu kencang.
Grand Max yang seharusnya berpenumpang 8.
Tapi masih masuk dalam wilayah Seoul Metropolitan.
Pedagang mampu menjual hingga 1.000 buah selongsong ketupat setiap harinya.
Bapak, pertanyaan ini adalah segmen terakhir, Pak.
Karena itu kan menjadi hal juga salah satu dipertimbangkan, Kak.
Dan juga Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan memandang air sebagai kebutuhan dan rekreasi.
Arief Yudi melihat ada potensi yang bisa dikembangkan.
Wah, emang udah cocok sekali kita menutup jalan malam hari ini dengan kulineran.
Buat yang belum kenal teman-teman, gue Vincent Manahem.

Membuat tim kesehatan perlu kerja ekstra untuk melakukan jemput bola ke warga.
Termasuk apa yang terjadi di dunia ini.
Yang kedua, kami memohon dibukakan pintu maaf.
Dan terakhir, Pak SBY berbicara mengenai kondisi di Timur Tengah.
Ya, tadi sudah saya sampaikan kita punya amanah konstitusi.
Fasilitas utama seperti toilet, musola, dan tempat makan tersedia.
Yang lu bilang tadi ini pemain kunci.
Mempunyai SIM internasional? Ya, memang mereka diwajibkan memiliki atau mempunyai persyaratan-persyaratan seperti surat izin mengemudi.
Karena apa ya, orang sekarang udah nggak yang nyari manis banget tuh udah nggak.
Lebih baik dilakukan pengerusakan di dalam stadion dibanding meninggal 178 orang, kan seperti itu.
Ini kerasa adem banget, gak ada saya berkeringat atau apa.
Ya. Nah, apalagi yang di sini juga menyewakan apa nih, Kak? Pompa ASI. Pompa ASI.
Saya masuk ke halte Bundaran HI dengan tap in dan tap out menggunakan kartu uang elektronik.
Sempat menghadiri sidang sebagai saksi.
Ini kan jadi menimbulkan kecurigaan ya buat orang lain.
Anda harus menyertakan satu persatu nomor.
Tapi saya kira selain pejabat pun begitu ya.
Dan menjadi solusi akan akses layanan kesehatan yang jauh dari kata merata.
begitu dalam struktur APBN kita.
Iya, jadi dulu saya waktu itu SMP kelas 1.
Viko melihat banyak anak anak di desa desa sepanjang Sungai Seruyan.
Tanpa menggandeng pihak luar terkait bantuan pengadaan makanan dan suplemen vitamin.
Karena dia lebih hangat ya kalau curah hujan itu.
Sementara dalam kehidupan sehari-hari, para ibu-ibu di kampung ini juga biasa mengenakan gelang dan kalung emas.
Cuma itu mendorong kita untuk lebih niat untuk masak menu makanan Indonesia.
Kalau perkembangan bahasa Inggrisnya cukup baik, Ibu.
Seringkali tidak dapat mengenali bahaya perairan terbuka.
Di dalam hal mencari sesuatu yang berbeda.
Nah, ini bagi Anda sudah masuk dalam daftar pemilih tetap atau DPT.
Warung yang buka pada tahun 2018 ini biasanya ramai pengunjung pada jam makan siang.
Yang paling dasar itu kesehatannya itu kesehatan pencernaan.
Atletik juga udah pernah, basket.
Mungkin semata demi cuan. Apakah konten harus selalu semata demi klik?
Nah, rombongan-rombongan gilo-gilo ini biasanya sudah punya tempat lokasi sendiri-sendiri untuk dia mangkal dan rute jalannya.
Karena hujan sudah mulai turun.
Para pemudik bisa memanfaatkan jalur tol fungsional ini secara gratis mulai tanggal 5 hingga 11 April 2022.
Jadi otomatis saya tuh ingat nama mereka, ingat kebiasaan mereka gitu.
Rujukan masih menjadi masalah serius yang Viko lihat dan rasakan saat ia bertugas sebagai dokter jaga di sebuah rumah sakit umum di pusat Kabupaten Seruyan.
Way they welcome you, how you feel at home from the first moment you arrive in Indonesia.
Bisa membuat orang lebih waspada dan.
Di mana supporter yang punya rivalitas tinggi yang berpotensi terjadi kisruh itu kemudian dicarikan solusi agar kemudian duduk bersama.
Digelar latihan kungfu dan barongsai.
Dia menjadi wadah untuk memberitahu pada masyarakat paling tidak ada empat fungsi dasar dari media.
Mereka-mereka yang tidak berdosa sebetulnya.
Kredit ini sudah tiga-tiganya sudah jalan ya.
Bisa jadi kemudian karena kepanikan dengan situasi stadion seperti itu, pintu keluar cuma satu misalnya.
apa yang ingin kita lakukan adalah mengunjungi orang yang mendapatkan akses berdasarkan diagnosis
Pembangunan infrastruktur salah satu menjadi prioritas di pemerintahan Prabowo juga, selain juga melanjutkan dari Pak Jokowi.
Iya, satu soalnya emang mungkin keberatan badan juga ya mungkin ya, gue nggak tahu ya.
Aset kelas saham baru bisa perform secara umum dari baik small cap ataupun big cap.
Hujan di telaga atau di Anambas ini.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali lagi bersama rekan saya, Syaza Wisastro.
Di Jawa Tengah, makanan ampyang bukanlah penganan yang asing di telinga.
Di atas di tengah dada, lalu kita berikan tekanan dan kita genjot selama 30 kali.
Dan apakah Ibu bisa memberikan pengalaman konkret bagaimana perempuan di Pertamina itu memberikan kontribusi yang besar?
Kemudian ini ada dari saudara kita juga jemaat Gereja Katolik Santo Filipus.
Untuk mengabdi kepada masyarakat di kampung halamannya.
Iya, itu semua kan harus dipersiapkan dari bawah. Perempuan.
Karena at the same time aku ngambil kuliah untuk S1.
Tapi dari 8 kelompok ini, kelompok 1 dan 2.
Saya tahu Presiden Putin memerintahkan militernya untuk melakukan drill atau geladi atau pelatihan.
Sehingga dengan kondisi produksi yang relatif terbatas.
Copy paste dari misalkan dari handphone Anda.
Tokoh-tokoh yang berkontribusi dengan bangsa ini ada semua di sini, Pak.
Jadi setelah adanya temuan investigasi tidak sempat menemuinya.
Yang bisa menjamin mata pencarian.
Terus kuahnya itu ada kayak santan, tapi katanya bukan kayak santan gitu.
Sehingga biasanya hidup secara natural saja begitu.
Jadi banyak pihak yang kemudian melakukan ini berkali-kali sebelumnya.
Tapi memang masing-masing ada alasannya mengapa ada perang di Ukraina.
Untuk kemudian bisa memenuhi apa yang kita rasa butuhkan dalam tanda kutip.
Dan langkah-langkah yang harus kita lakukan.
Pendiri masjid, serta sejumlah pejuang yang gugur saat peperangan melawan penjajah.
Yang terbaik, keputusan desain yang terbaik untuk klien.
Dan juga Agus Harimurti Yudhoyono yang menjabat sebagai Menteri ATR BPN saat ini.
Dan yang punya kepentingan terhadap Timur Tengah juga makin banyak.

Itu di kuarter 1 dia nggak nyekor sama sekali loh.
Masih minta ekstrim, kita akan cuma bersihin di bagian sini aja.
Jumlah rumah yang rusak dan kendaraan yang tertimbun masih dalam penghitungan petugas.
Final Liga Champion antara Liverpool melawan Juventus.
Karena kekurangan modalnya, saya ambil tambah lagi untuk remunerasi.
Terakhir, kami sangat bersyukur dianugerahi seorang putra yang dalam hidupnya, bahkan dalam pulangnya,
Bukan hanya untuk kesetaraan gender di Pertamina.
Jika gelombang pengungsi Rohingya ini terus berdatangan.
Atau yang biasa disebut jagal.
Bangunan inti masjid sesungguhnya hanya berukuran 15 kali 15 meter saja.
Gue ngeliat dia agak menutup-nutupi.
Karena masih ada sejumlah ruas jalan yang dalam tahap penyelesaian.
Ini juga menjadi pemikiran kita, pemikiran badan-badan.
Tak hanya keluarga, namun para tetangga juga ikut mengantar ke acara hajatan seperti pernikahan.
Kalau kita lebarkan Pak Caca, Timur Tengah sendiri, konflik yang ada ini sebetulnya lebih dari Islam lawan Yahudi.
Dan kebayang untuk logistik.
Tapi kan tidak ada insiden yang baru terjadi sebesar ini.
Sebagian menjadi milik perorangan, dijadikan toko atau bahkan restoran.
Ya sih, sebenarnya di Jatiwangi itu kita punya beberapa program yang rutin kita kerjain ya.
Yang betul-betul mendesak kedua belah pihak untuk berkompromi.
Yuk, Maksi. Bu, ini Bu bisa dikasih kuah.
Sakit apa. Kemarin juga pernah dapat kasus.
Itu sebabnya perkembangan peradaban Islam di Batavia dapat dikatakan lebih lambat.
Kesaksian ini saya hubungi.
Praktik ini sudah berjalan sekitar 15 tahun lebih, Mbak.
Kemudian yang kedua ada warna kuning.
Setelah itu kedelai dipisahkan dari kulit arinya dan direndam dalam air selama sehari semalam.
Tapi fanatisme sempit, fanatisme buta, atau kebodohan yang kebablasan, perilaku orang-orang yang tidak berpikir panjang terhadap keselamatan nyawa banyak orang.
Mungkin karena ngelihat dari pemain pemainnya yang protes di sosial media.
Waktu itu dilalah saya bertemu dengan seniman Singapura.
Kerang yang satu ini cukup unik baik dari bentuk maupun rasanya.
Rumah Pelita yang akan dihadirkan di tiap kecamatan ini menjadi tempat yang paling dekat dengan warga.
Lokal yang diakui oleh Auswim. They've got lessons aged from.
Ini dilakukan agar semua pihak senantiasa mengutamakan unsur keselamatan dalam perjalanan.
Dan dialihkan melalui gerbang tol Banyudono.
Hasilnya seperti yang diperkirakan.
Selama masa tanggap darurat diharapkan penanganan korban bisa dilakukan secara maksimal.
Catatan Save Our Soccer sejak tahun 1995 sampai tahun ini gitu kan, sebelum kasus Kanjuruhan terjadi.
Apakah sistem ini kita gunakan di sistem hidup yang sekarang? Kan tidak bisa.
Ini kurang lebih tinggal 100 meter lagi jalan kaki.

Terlalu banyak yang jadi hambatan. Yang saya mau katakan begini, saya kira AHY sebagai sosok politisi yang mudah beradaptasi ya, apalagi dengan background yang dimilikinya. Paling nggak dua hal.
Belum kalau kita bicara Asia Timur, ada juga faktor Amerika Serikat, faktor Rusia, dan negara-negara lain di kawasan ini.
Maksimal kapasitasnya, maksimal okupansinya hanya 20% dari kapasitas maksimal.
Sebagian bahkan sedang menempuh pendidikan S2 dan S3 di luar negeri, seperti Korea Selatan, Jerman, dan Australia.
Ya sebenarnya kalau review game hari ini sih ya tadi udah sebutin semua sih sama kita.
Maka pilihannya ketika itu adalah untuk membubarkan massa adalah menembakkan gas air mata.
Saat waktunya istirahat, para petugas cukup memberi sinyal dan semua anjing langsung patuh kembali ke kandang masing-masing.
Selain bumbu, ada yang khas di gulai khas Kampung Bustaman.
Ada yang dikemas plastik dan daun, ada pula yang berbentuk bulat untuk diolah menjadi keripik tempe.
Waktunya kan gak sepanjang kayak Abraham.
Kemudian saya melihat woodball itu sebagai golf seperti itu awalnya.
Pak SBY, sebelum segmen ini kita sudah berbicara mengenai kondisi geopolitik global, kemudian kenapa kita harus peduli dampaknya.
Di sini itu banyak yang membuat makanan-makanan sendiri.
Kemudian secara khusus sejak 2010 dengan tim BMKG melakukan pengamatan.
Saya, tapi dari para praktisi hukum juga melihat bahwa ini sebenarnya kewenangan dari DKPKP.
Karena salah satu bahannya adalah cabai merah besar.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Kalau kita mendefinisikan kreatif itu kan cara melakukan sesuatu.
Umumnya dalam beberapa bulan setelahnya atau beberapa kuartal setelah terjadinya peningkatan tingkat suku bunga.
Nah, ini akhirnya menjadi semacam nilai yang barangkali gitu ya, itu kemudian diadopt oleh masyarakat begitu.
Sebar di seluruh kota di Korea.
Jais itu udah ahlinya yang benar sekali itu ya.
Hingga terpaksa dilakukan jemput bola untuk mengejar imunitas kelompok.
Salah satu nasabah bernama Nurmi mengaku mengetahui uangnya hilang setelah mengecek rekening koran tabungan miliknya.
Apakah ada makanan khusus yang disiapkan untuk berbuka ataupun saat sahur?
Ternyata ada yang berharga hingga belasan juta rupiah.
Tapi saya harus punya produk jadi gitu yang emang bisa langsung dikonsumsi.
Roni pun fokus untuk menyediakan pisau penyembelihan hewan kurban hingga pisau khusus untuk mengkuliti hewan kurban.
Media justru kalaupun ingin menginformasikan adanya kemiskinan dan kemalangan,
Aku udah latihan di Stamford, eh bukan Stamford Bridge.
Ya, termasuk itu yang kita akan investigasi.
Lebih besar dari kasus yang terjadi di Accra, Ghana, yang menewaskan 128 supporter.
Surat edaran nomor 6 ini menyatakan bahwa.
Cabai ini kan mengalami lonjakan yang relatif tinggi.
Karyawannya nggak bisa dibayar, digaji.
Dilakukan oleh salah satu arsitek asli skema tersebut, Profesor Bruce Bonyhady.
Menurut Sanamo, empu sekaligus ketua Paguyuban Pelar Agung,
Ya, selama ini sebagai ketua umum partai ya sudah kita lihat peran-perannya.
Dan sakti itu kuat sekali di masyarakat.
Gimana buat selamat supaya bahwa pemilik bus.
Ya biarkan saja. Saya kan tidak boleh masuk.
Akibatnya, KDRT dianggap sepele dan dampaknya kekerasan ini berulang, bahkan dengan level yang meningkat.
Lalu untuk mencetak poin.
Pertemuannya dengan seniman asal Singapura itu.
Karena kalau terlalu kelamaan dijemur dia nanti akan menghitam, gosong, itu juga tidak baik gitu untuk diproses.
Kalau aku sedih main bola, aku senang main bola.
Saya kira begini, kalau apa?
Partai yang dimaksud adalah partai baru, yakni Partai Berkarya, Partai Demokrasi Republik Indonesia, Partai Kedaulatan Rakyat, Partai Indonesia Bangkit Bersatu, Partai Pelita, Partai Reformasi, dan Partai Karya Republik.
Terdengar dari halaman sekolah SD Negeri Sutawangi 2, Kecamatan Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat.
Semua partai di Kota Bandung memenuhi itu.
Tetapi dalam praktek sehari-hari hampir semua epigon dan peniru solo.
Apakah ini juga jadi salah satu alasan datang ke sini mungkin? Betul, Ibu, mungkin.
Setelah saya dulu tidak menjabat lagi sebagai anggota Wantimpres.
Untuk buah hatinya meski tidak membeli.
Tetaplah bersama kami dalam special interview with Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Anak-anak menjadi pintar dari pengetahuan yang diajar para guru.

Saya membacakan ini di tahun 2024 PUPR menganggarkan sebesar 146,98 triliun. Ini baru satu kementerian PUPR sendiri. Tadi ada wacana kemungkinan akan dipisah, berarti akan ada anggaran lagi meskipun memang.
Namun saya akan tanyakan itu usai jeda, Bapak.
Ketiga itu apa ya, regulasi di situ.
Musibah tersengat listrik bisa terjadi di mana saja.
Nah, itu di Torean itu ada
Kepada teman-teman, sahabat-sahabat Eril.
Macam-macam dari luar untuk melihat bagaimana praktek seni itu bisa masuk ke kehidupan sehari-hari.
Karena memang surat edaran ini kan kita tujukan kepada gubernur, kepada bupati.
Tadi ada ayam penyet cabai hijau, ada juga cumi cabai hijau.
Sedangkan untuk pengalaman politik sendiri ini adalah baru pertama.
Dan selama ini kamu gak pernah main kayak gitu.
Jadi mungkin mencari bentuk dan identitasnya juga sendiri.
Sebelum bermain, kita tentukan dulu siapa yang mendapat giliran pertama melempar ya.
Ya walaupun minggu depan udah main.
Enggan dimintai keterangan mengenai hal ini.
Jadi ketika mereka melempar gacu, pala yang mereka pegang kena keluar garis seperti ini.
Lalu dapat saya update terakhir dari teman-teman yang sudah tarawih di sana.
Dan kita tahu ketika perhatian itu menjadi masif,
Buat sarapan, jadi makannya lontong. Lontong.
Tipikal pemain si Asnawi itu kan very agile gitu ya, agility-nya bagus. Iya.
Jadi buka barengnya maksimal itu 4 orang.
Aku masih anak umur 16 tahun saat itu.
Menurut aku kalau mereka dari kecil udah di Inggris.
Nah, oleh karena itu kita memang betul-betul sudah mengeksplor Pulau Bawah ini.
Di mana ini kan sebenarnya periode menteri dari periode 2019 sampai 2024 ya.
Dia tahun lalu juara sama si Coach Kibi. Aspak. Tahun lalunya kan bagus banget tuh. Sebelum yang pokoknya kalah di semifinal itu si Dominic William kalah itu dia udah bagus banget sih itu sebenarnya. Ya. Bagus banget, bagus banget.
Untuk suatu masalah yang berada di area dalam dari sebuah bangunan.
Artinya tatanan dunia, world order itu berubah dan berkembang.
Contohnya Jawa Barat, Jawa Tengah, Banten.
Melalui JAV, ia dipertemukan dengan beberapa seniman yang memiliki ketertarikan terhadap industri genting.
Aku pribadi mungkin istilahnya kalau buat aku udah istilahnya last dive lah, terakhir untuk Asian Games aku.
Tapi aku di otak aku, aduh belum main bola 2 minggu.
Kalau genteng udah nggak laku, kita bisa bikin apa pun dari ini, dari yang kita bisa dan yang kita punya.
Di sisi lain, perenang yang selama ini menjadi andalan timnas renang Indonesia, I Gede Siman Sudartawa.
Lalu ternyata sanksi tegasnya yang diturunin, yang kami dengar sampai hari ini adalah.
Iya, cuma yang gue tahu cuma 4 orang gue.
Karena situasi terakhirnya Presiden Vladimir Putin ini memerintahkan latihan senjata nuklir taktis.
Kalau tidak ada cara lain, menurut saya banyak cara.
Ini adalah salah satu tantangan kehidupan pulau.
Terus nah selama di Inggris itu apa aja tuh yang jadi proses kamu?
Peggy dan Melati menjadi perpanjangan tangan agar manfaat yang disebarkan oleh klinik Terapung Bajenta.
Kecamatan Semarang Tengah, Kota Semarang, Jawa Tengah.
Tiba-tiba aku lagi tengah-tengah kuliah, dibilang, "Shalika, kamu free nggak malam ini?"
Maka berpotensi untuk bisa mencair lebih awal dibandingkan dengan.
Jadi walaupun minoritas memang lebih mudah.
Meski fleksibel, pemerintah akan tetap menjaga target defisit APBN 2022 minus 4,85% terhadap PDB.
Dan juga lebih masif begitu hasilnya ya.
Terima kasih, selamat sore. Selamat sore.
Kepada Bapak Wakil Presiden Kiai Ma'ruf Amin.
Sari berita penting hari ini, Perdana Menteri yakin warga Australia dapat mengambil keputusan sendiri pada pemungutan suara referendum pribumi. Kekhawatiran terhadap kesehatan.
Kemudian juga memang karena mungkin jalan-jalan di lingkup tempat wisata itu kecil-kecil dan seperti jalan perkampungan sehingga mereka tidak menggunakan helm.
Nah, kalau ketika kita dalam penanganan suatu isu.
Sebagai pemimpin kita harus bisa mengenergize tim di bawah dalam kondisi terberat apa pun.
Merawat ratusan anjing yang dibuang, disiksa, dan yang hidupnya terancam dengan bantuan dari donatur.
Tentu ada peran juga dari perempuan di sana.
Sebagian besar rumah-rumah ini memiliki pagar tinggi.
Namun belum dapat bergabung dalam dialog kita malam hari ini.
Dan ini adalah suasana di Istana Negara.
Sampai makanan sehat yang sedikit kelebihan aja aku bakal naik berat badan.
Kemudian bagaimana kita bisa bergabung dalam kerjasama politik ini, tetapi juga bisa memenangkan pemilu.
Jadi selalu kalau masak sendiri belum tentu enak sih.
Betul. Menyeberang dari Pulau Siantan.
Ini lockdown lockdown waktu nggak ada corona, pengennya ramai terus.
Dan jika saat ini menjadi yang terakhir kali saya dan tim bisa melihatnya.
Untuk sekarang kita pakainya satu alat, jadi tidak punya cadangan.
Jam segini ngapain, jam segini ngapain, jam segini.
Namun demikian sekali lagi khusus untuk beras saya sampaikan.
Vincent gue, Vincent yang di timnas kan putih.
Jadi harapannya tetap berlayar karena banyak harapan-harapan masyarakat di klinik Bajenta ini.
Adonan yang telah dingin lalu dimasukkan ke cetakan yang terbuat dari daun pisang.
Saya menjadi bagian dari tim pemantau gletser.
Rencananya mau ke Telaga.
Dari akun resmi dari Komisi Pemilihan Umum atau KPU RI dan juga kami kutip dari laman cnnindonesia.com.
Sebelum lawan Korea itu istilahnya harmonisasi di tim tuh udah agak jelek ya sebenarnya ya.
Nah, kira-kira gimana ya rasanya?
Terima kasih untuk Bapak Ibu guru sekalian.
Setiap pemilik bisnis sewa ini sudah memperhitungkan masa pakai dari setiap barang-barang yang akan mereka sewakan.
Ke dalam Palestina dan Israel.
Maksudnya dia fake drive terus.
Ini bagi mereka suatu humiliation lah yang tinggi.
Pemain yang intinya terlalu banyak main.
Nah, boleh jadi, tetapi asal muasal orang itu, apakah itu dari PDI, dari P3, ya, atau mungkin dari yang lain, itu menjadi bahasan terakhir.
Trustworthy. Yang berikutnya adalah helpful.
Tapi kalau musim angin timur, air lautnya surut pada sore hari.
Maka untuk pengakhiran perang, ceasefire, barangkali mereka juga punya keinginan untuk itu.
Maupun surat izin nasional dengan menunjukkan kita.
Aku yang kayak bisa.
Maksudnya macetnya kapal itu disebut motor.
Kepada keluarga sanak saudara kami yang selalu hadir dan mendoakan.
Memiliki rasa yang manis, kerang bambu cocok dimasak dengan bumbu rempah yang melimpah.
Saya mau berbicara lebih dalam mengenai hal tersebut.
Nah, oleh karena itu maka terjadi koreksi-koreksi harga.
Itu menciptakan suasana keraguan.
Singkat perjalanannya seperti apa sih sampai akhirnya
Ya, dan dia hadir di situ, memanage semuanya, menjadi leader di lapangan gitu.
Retno Dumilah majalah bulanan sudah ada.
Dari sisi ketersediaan sampai saat ini bisa dinyatakan sangat-sangat cukup.
Positivity rate-nya mencapai 15,78%, lebih tinggi 5% dari standar Badan Kesehatan Dunia WHO.
Yang kedua ada steward gitu.
Kuah dan gorengan dijual Rp1.000 hingga Rp1.500, sate-satean Rp2.000, dan nasi bungkus Rp2.500.
Yang satu menerima, yang satunya membuktikan bahwa bisa setara.
Sehingga potensi pembentukan hujan salju pembentuk es di puncak es abadi semakin sulit terjadi.
Turis internasional, tapi secara keseluruhan.
Ada beberapa hal yang kemudian menonjol.
Setelah 12 tahun, kedalaman es berkurang 20 meter.
Tapi yang lebih penting adalah keselamatan dari siswa itu.
Always at the back of my mind.
Ya sangat inilah apa namanya sangat apa ya kurang realistis begitu ya.
Karena ini vegetasi ke hutan kan, maksudnya pegunungan.
Nampol, pedes banget.
Alasannya penularan COVID-19 terus mengalami penurunan.
Karena pabrik yang banyak di Jatiwangi itu pabrik genteng dan itu nggak dianggap seni gitu.
Anda juga tidak boleh mencoblos di antara dua kandidat atau dua partai ini.
Kalorinya kan banyak, terdiri dari gula sama kacang.
Namun pada dasarnya, semua orang tanpa memandang usia dan jenis kelamin bisa ikut bermain dan berlatih cornhole.
Kita tergabung dengan sosok inspiratif satu ini.
Jadi tidak seperti babi yang dibagi rusuknya, kakinya, atau bagian lainnya gitu.
Ini tim masih butuh si Abraham nih, butuh banget. Iya.
Untuk surat suara anggota DPR.
Yakni 4 mg per 1 kg berat badan perharinya.
Kalau memang ingin ada solusi dan yang tersedia two state solution.
Jerman, I would say, sama Inggris aku suka.
Kita juga sudah membuka yang semacam.
Bener-bener mungkin banyak pemain yang main di luar.
Ya, karena untuk waktu itu memang apa, untuk ikut melestarikan aja.
Kita bertahan daripada kita di lockdown sama sekali di rumah.
Viko menginisiasi program Water Purifying System WPS atau sistem penjernih air.
Jadi tadi kan kita sudah makan ada protein kan, ada lemak-lemaknya karena ayamnya ada kulitnya gitu ya.
Jadi pada hal-hal yang tadi mengandung kesedihan, mengandung kontroversi,
Dia asisten pelatih, dia bilang, "Shalika, kamu harus seriusin di bola, kamu harus bisa sampai jadi professional."
Tapi sekali lagi ini perusahaan yang didominasi oleh laki-laki begitu ya.
sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh setelah selesai penyusutan es penyusutan es terdiri dari kota jaya
Pernah sampai orang melahirkan di klotok pernah.
Selain itu juga ada beberapa kantin yang memang khusus.
Dan dihukumnya sampai Desember 2020.
Nah, setelah Perang Dingin berakhir, itu sekitar 25 tahun yang lalu, maka dunia memiliki tatanan yang baru.
Lebih cepat juga tindakan bisa dilanjutkan kan.
Tapi ya kita lebih fokus ke Indonesia pastinya.
Jadi sembari kita menolong, kita harus minta bantuan juga.
Dan kemudian catatan ketiga adalah.
Ini adalah kapal dengan durasi perjalanan tercepat dari Ambon ke Banda Neira.
Jadi kita akan memberikan solusi-solusi.
Jelang Hari Raya Natal dan Tahun Baru, harga bahan pokok di sejumlah daerah masih terpantau tinggi.
Jadi pengen buktikan ke orang-orang bahwasannya kayak
Sementara ujung-ujung atap masjid ini yang sedikit melengkung ke atas.
Lubang bekas pengeboran ini kemudian dimanfaatkan sebagai media pengukur kedalaman es dan laju pelelehannya.
Sebelumnya ini Mas Doni juga mengungkap bahwa.
Eh, tapi Derek main loh yang di Korea.
Karena bis listrik ini menggunakan motor yang dayanya dari listrik.
Bagian dari pemerintahan Jokowi ya.
Sholat lagi, habis itu baru tidur, besoknya ulang lagi.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Yang dalam istilah Jawa disebut dalan ampyang.
Satu dua dilari ke Cekoslovakia karena kita disuruh untuk merakit pesawat karena untuk dikirim di dealer untuk di sana dijual.
Kemudian juga ada risiko suku bunga.
Tidak boleh memilih untuk lebih dari satu kandidat.
Terakhir yang kemarin DM di Desa Oinlasi itu memang gejalanya adalah suspek rabies.
Hal ini bisa terjadi apabila ada kendaraan yang mengalami kurang saldo.
Setujukah Bapak dengan pendapat itu?
Ia mengakui awal minatnya menggeluti pembuatan keris adalah karena faktor ekonomi.
Mungkin pada zaman kerajaan dulu, di sini karena dihuni oleh orang-orang yang mumpuni.
Kenapa? Karena jauh-jauh hari derby Jatim antara Persebaya dan Arema ini masuk level pertandingan sepak bola yang high risk.
Jadi pertama datang, oh oke nih, ambience-nya dapet, tempat makannya enak, minum ngopinya juga enak.
Anda dapat merasakan sensasi naik kereta api mini memasuki tambang batu bara.
Termasuk hal baru kedatangan pengungsi ini.
Nah, untuk ke depan tentu yang selanjutnya juga kami tetap jemput bola kita lakukan.
Keyakinan kami bukti adanya mukjizat yang akhirnya alhamdulillah kami diberi sempat.
Tetapi itu yang sifatnya himbauan.
Dan daging tersebut layak untuk dimakan.
Terima kasih teman-teman semua untuk udah ngedengerin Abbas Talk.
Undang-Undang Dasar 1945 yang mengamanatkan kepada kita semua bangsa kita untuk ikut aktif dalam ketertiban dunia.
Itu selalu benturan kepentingan, konflik antara negara-negara Arab melawan Israel.
Jadi nggak pakai jeruk, nggak pakai asam jawa.
Yakni di kisaran 50 hingga 100 juta rupiah.
Gandum, pupuk, kita kena dampaknya.
Ini tadi juga Bu Menteri menyampaikan, ini berbeda dengan surat edaran pada tahun 2020.
Enggak setuju, Mas, karena kalau naik nanti imbasnya ke mana-mana, semua jadi naik gitu.
Ini sudah diperingatkan tapi kok justru malah dilakukan.
Iya. Dan ini yang warna gelap ini lebih dalam ya.
Tujuh tiap bulan di kantor JAP yang dulunya adalah pabrik genting milik keluarga.
Tokoh-tokoh pemikir Keraton Surakarta Mangkunegaran itu mendunia, mendunia.
Ia tak menyangka jika harus masuk jalan tol.
Pengunjung disuguhi informasi ringan seperti alat tambang batubara.
Inilah Syamsuddin, polisi berpangkat Bripka yang bertugas di wilayah hukum Polres Manggarai, Nusa Tenggara Timur.
Penambahan kasus terkonfirmasi COVID-19 di Jawa Timur meningkat mulai akhir Januari sekitar 200 kasus dan pada awal Februari sudah mencapai sekitar 700 kasus.
Jangan diragukan sikap dan perjuangan gigih Indonesia.
Daripada keris buatan empu sekarang.
Akan lama kan akurasi makin bagus kan.
Karena gugatan baru tersebut akan berdampak pada aturan main pada Pilpres 2029 mendatang.
Jam setengah kali aku naik motor setiap hari.
Terjebak pada sesuatu yang lingkaran setan gitu ya, yang nggak akan ada berhentinya di situ. Itu akan
Seperti saya saat ini perlu mengantri untuk bisa secara bergiliran, bergantian.
Ini gimana sih kekerabatan antar komunitas muslim di sana?
Dirasakan betul manfaatnya oleh Rashidin.
Terus itu aku kayak, bener juga ya, apa aku kejar profesional.
Lapangan Banteng merupakan ruang terbuka publik yang bisa digunakan oleh warga tanpa dipungut biaya alias gratis.
Yakni jalur kiri dari arah Solo menuju Yogyakarta.
Kalau udah didiagnosis ACL tuh kayak karirnya.
Nah, tadi kita tentunya dari yang tadi saya katakan, kita dengan adanya call center.
Dan kita beberapa kali memecat orang karena melakukan itu.
Ketidaktahuan ini menurut mereka merupakan akibat kurangnya sosialisasi langkah-langkah pertolongan pertama.
Yang paling berat itu di situ sebagai konten kreator.
Yang potensial sana yang jago-jago udah tau lah ya.
Namun mengimbau pihak sekolah mengutamakan azas manfaat.
Memamerkan gaya hidup mewah di media sosial.
Kemudian apa namanya, di bantaran sungai ini.
Salah satunya diwujudkan dengan Tanjung Enim menjadi kota wisata.
Proses merancang tuh mungkin ada tahapannya, buat konsep dulu.
Oke, Pak Bayu, ini kelakuan ataupun perbuatan para warga negara asing ini yang kerap ugal-ugalan menggunakan kendaraan bermotor di Bali.
Oleh negara-negara di kawasan itu maupun negara di luar kawasan.
Jadi ya sudah masuk dalam katakanlah ya apa gali lubang tutup lubang gitu ya.
Seperti misalkan jelang liburan Natal.
Hukum alam ini berlaku pula pada dunia keris.
Apa saja yang kita lakukan di situ?
Sembari menata rambut saya, Oki tak lupa membagikan tips bagi mereka yang ingin membuka usaha serupa.
Demikian juga beberapa pangan yang mengalami kenaikan cabai.
Halo, ketemu lagi di podcast.
Menjadi pengalaman yang tak akan saya lupakan.
Kampung Kapasan menjadi salah satu kampung pecinan di Kota Pahlawan.
Juga memiliki sejumlah makna filosofis yang kuat.
Ini adalah keterampilan hidup yang vital.
Kemudian di sisi lain Mas, saya ingin sampaikan juga.
Pengamanan dan lain-lain itu.
Tidak ada polusi dan lain-lain.
Fakta bahwa Empu Gandring membuat kesan bahwa empu itu pembuat keris sakti dan bertuah.
Aksesnya daging anjing tersebut.
Startup yang bernama Dicoding itu sudah didirikan sejak 2015.
Dengar-dengar nih ada nama Pak Mahfud, terus Bu Khofifah juga dengar kata diperebutkan koalisi 1 dan 2 nih Pak.
Ini bagaimana menjawab kegelisahan teman-teman serikat buruh?
Kemudian sanksinya juga terancam bisa di ban dari pertandingan pertandingan internasional.
And then aku putuskan buat harus operasi.
Jadi Iwakuni itu salah satu kota yang ada markas militer Amerika.
Naiknya 150.000 mungkin tidak terlalu terasa, tapi mereka yang mendapatkan subsidi 25%, non subsidi dan juga 50% kenaikannya bisa jauh lebih tinggi dari ini.
Tidak etis, kadang-kadang kontroversi.
Birokrat itu tergantung politikus kan.
Membuat kita tuh menjadi lebih gimana ya, appetite-nya itu jadi lebih meningkat gitu.
Misalnya salah satunya kita lihat, kalau misalnya di Unsoed tadi di UI ada 5, di sini mereka dibagi menjadi 8 kelompok.
Adalah kita selain pencegahan juga ada pengobatan.
Jadi aku kayak ya udah, aku terima.
Pas lu kompetisi sebenarnya yang emang itu tujuan utama lu.
Namun karena kondisi kesehatan yang belum stabil.
Artinya kan tadi ada dua, udah mengkerucut ya Pak?
Sampai saya lempar di jual beli Ruteng.
Tren yang kita lihat sejak 2010 sampai dengan 2022 ini memang mengalami penurunan yang cukup drastis.
Kayak maybe di Asia atau di Indonesia mental health tuh nggak terlalu dipeduliin sama orang-orang. Betul.
Tapi aku harus tahu kondisi juga.
Untuk kembali ke Jakarta cukup efektif karena memang belum mencapai puncak sesuai dengan prediksi.
Anda copy paste ke dalam situs ini.
Happen while you're at the pool because I didn't know how to float. I didn't.
Apa ya, buka bersama gitu, potluck-an. Bukber misalnya.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan nasional. Sistem keolahragaan nasional.
Bahkan yang terakhir di Yogyakarta sempat bersepeda bersama dan juga duduk bareng untuk sarapan.
Tiba-tiba berdatangan dengan gelombang yang bertubi-tubi.
Sih, beda kan hasilnya kalau dipegang langsung sama yang pro. Hasilnya detail banget.
Sebanyak 800 caleg dari 18 partai politik akan memperebutkan 50 kursi DPRD Kota Bandung pada pemilu 2024 mendatang.
Ya, Indonesia sangat konsisten dan terus secara gigih ikut berjuang berdiplomasi untuk kemerdekaan Palestina.
Jadi aku udah capek banget nih, udah bener-bener kurang tidur.
Saya kira langkah konkretnya kan bisa kita lihat dari hulu sampai tengah sampai ke hilir.
Dari wanginya aja udah ketahuan ini makanannya enak banget.
Keindahannya membuat pulau kecil ini kerap disebut surga tersembunyi di Banda.
Lebih dari usaha menghidupi keluarga. Damar Sinuko, Semarang, Jawa.
Bu, gimana sih rasanya jadi seorang pimpinan tertinggi di perusahaan energi?
Memangkas alokasi anggaran program lain yang dinilai tidak efisien. Nah, Anda melihat seperti apa? Apakah memang perlu kementerian khusus untuk menangani program makan siang yang anggarannya juga besar sehingga perlu adanya
Produk yang ditawarkan juga lebih spesifik.
Ya, betul sekali. Jadi memang perlu sekali direncanakan perjalanannya.
Ya, Pak Bayu, sanksi yang diberlakukan ataupun diberikan seperti apa saja?
Bangun udah olahraga, udah keringetan. Sudah penuh dengan my sweaty face and my sweaty. I know.
Abis itu di cowok Darwin Nunez udah dua kali.
Malet ini memiliki panjang 90 cm dan terakhir titik sasaran atau gawang kayu berbentuk botol.
Saya kalau mengatakan magang itu ya terlalu ini ya.
Tapi memang sulit ya untuk mengakui peran-peran keraton Indonesia di masa lalu.
Pernah masuk timnas kasih tau dong.
Itu akan melengkapi kehidupan.
Jadi moda transportasi mereka ke perkotaan atau ke pemukiman yang lebih padat itu menggunakan longboat.
Mereka. Ini sudah berlangsung berapa lama, Jerry?
Kita antri ya, lanjut.
Nah, tapi ini awal-awal sudah salfok nih Pak dengan bajunya Pak Mardiono, bisa dilihat.
Saya lanjut menikmati busnya ini sendiri ya.
Jaga jangan sampai terjadi kematian.
Nah, kemudian sekali lagi kami di langkah-langkah di sisi hilirnya.
Kadang-kadang raja itu mencari orang yang orang itu warak.
Ya, yang paling cukup sangat signifikan ini dari perjalanan Jatiwangi Art Factory, saya kira.
Dan tidak banyak lagi lapisan es yang tersisa.
Yang anak-anak gak ditanggung orang tuanya gimana?
Kalau kita makan sengsu gitu ya, makan tongseng asu itu di daerah Jogja dan Solo.
Jadi pada titik itu dunia banyak yang memahami mengapa Iran melakukan serangan terhadap Israel waktu itu.
Sekarang kalau ada wisatawan asing, mereka kejar.
NDIS review is a bit of an early.
Didanai ya. Sementara rasio perpajakan kita agak relatif berat untuk sampai katakanlah
Seiring perkembangan zaman dan masifnya kepemilikan roda dua di Denpasar mengakibatkan angkutan umum terus mengalami penyusutan.
Semoga tetap tumbuh sehat sampai ratusan. Dan.
Jadi kayak sering banyak lah yang bilang kalau di Mayestik ini sebenarnya banyak penjahit yang bagus-bagus.
Rasanya di sini benar-benar solid gurih ya.
Dengan catatan waktu 1 menit 3,360 detik.
Ya ini ya alhamdulillah sekarang kan juga berbeda mungkin ya dengan dulu.
Semakin bermunculan pula kafe-kafe yang memiliki tempat khusus bagi para pekerja atau mahasiswa.
Demokrat adalah bagian partai yang menjadi pendukung kabinet Presiden Jokowi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Habis itu mungkin planning buat pensiun sih.
Kalau menurut Mas Doni, sebenarnya apa sih penyebabnya sudah belasan tahun tapi praktik ini
Itu sangat kental dengan pemanasan global.
Begitulah orang-orang dulu menyebutnya.
Terlepas dari apakah keris itu benar-benar memakan tujuh nyawa.
Untuk meningkatkan kepedulian tentunya kita harus mengetahui sebenarnya
Hari Ulang Tahun DKI Jakarta, Hari Kemerdekaan RI, serta Natal dan Tahun Baru.
Sebagai pendirinya, Arief Yudi mulai melihat adanya kemajuan di tanah kelahirannya itu, Jatiwangi.
Padahal aturan FIFA tidak membolehkan itu.
Lakukan perencanaan jauh-jauh hari ya.
Selama 2 pekan, tim mengebor es di puncak Sumantri, Jayawijaya untuk mendapatkan ice core atau inti es.
Dan minggu ini merupakan batas masa berkas tersebut.
Makanya kepadatan hutan itu tidak akan berkurang karena memang kita ada program khusus untuk.
Dan hal lain yang juga dinyatakan adalah menegaskan bahwa yang paling penting.
Setiap tahun, visual permukaan puncak es diabadikan dalam bentuk foto.
Ataupun juga gebrakan visi misi ketika menjabat sebagai Menteri ATR dan juga BPN.
Baik dalam pencalonan anggota DPR RI, DPRD Provinsi, maupun kota kabupaten.
Menggantikan Mahfud MD yang sebelumnya pada 2 Februari lalu.
Begini, biasanya kalau negosiasi seperti sekarang untuk peace deal, gencatan senjata, masing-masing ingin lebih menang.
Saya setuju dengan pengamatan itu bahwa situasi dunia, terutama dari aspek geopolitik dan perdamaian serta keamanan internasional.
Yang banyak dibuat orang adalah tentang makanan, tentang berwisata.
Ini kan juga September ya tahun lalu ketika saya kira waktu itu.
Kalau gunung tuh masih bisa dihitung ya Mas, mungkin nggak lebih dari 10, tapi karena di Sumatera Utara itu lebih banyak bukitnya.
Nah, ketika mereka menghadapi masa yang begitu luar biasa dengan tidak punya pengalaman misalnya.
Ketika kita diving di beberapa
Cuma kesempatan trial, bayangin aja, cuma dengan modal kesempatan trial. Aku kayak ya udah, beraniin diri lah.
Karena dia bakteri dan virusnya ini.
Orang hayati namanya Pranto Mongso, produk-produk pertanian.
Nanti insya Allah tanggal 8 harusnya udah balik ke Indonesia insya Allah gitu.
Nah, karena itu kita tidak saling ngotot.
Ada pertandingan yang hot juga nih sebelum Filipina Indonesia kan.
Kamis 20 April, ratusan warga Kota Banjar, Jawa Barat
Ya, jadi pada tanggal 7 September 2021 itu kami menuju los-los yang sudah kami data gitu ya.
Di sini bahkan Syah Bandar.
Ikut kemarin juga ke Inggris pengen.
Oke, bagaimana kemudian memastikan perusahaan tidak mengakali begitu ya?
Oleh karena itu, menurut pandangan saya, ide atau upaya internasional untuk menciptakan perdamaian.
Satu persatu pekerjaannya beralih untuk bekerja di industri garmen.
Karena memang iklimnya yang masih sejuk.
Bu, ini ada yang unik lagi nih.
Kakek berusia 68 tahun ini adalah pelestari sawat, musik tradisional di Maluku.
Kemudian akan menjadi tuan rumah dari beberapa pertandingan pertandingan internasional.
Jadi ketika mereka tidak melaut,
Jadi yang tadi Anda katakan dosa berjamaah itu yang berdosa berarti PSSI.
Yang populer dengan sebutan Kampung Toleran.
Yang masih Arief pertahankan dan percayai adalah.
Itulah yang harus selalu kita bisa menjadi apa ya, mencharge gitu ya.
Semua anggota sanggar berharap pandemi bisa berakhir di tahun macan air kali ini.
Menjaga ketertiban dan perdamaian dunia.
Di sini dulu ada pohon sonokeling.
Ternyata cewek itu sekitar 7 kali lipat lebih sering kena ACL.
Ki Kacang, seorang empu Aeng Tong Tong yang hidup pada awal 1800-an.
Out the my person.
Jadi kenaikannya cukup tinggi dari 2 sampai 4 juta menjadi 7,5 sampai dengan 12 juta.
Dan skalanya internasional memang kejutan buat orang sini.
30. Ih, keren banget, ternyata bukan hanya manusia yang bisa menari, tapi juga air mancur ini bisa menari.
Kalau sekarang terus terang aja kami sudah tidak kuat.
Namun secara lebih umbrella view, helicopter view-nya, mengapa tidak mudah sih Pak menyelesaikan konflik-konflik?
Fullback. Like if you want me to be a fullback, aku bilang kayak point of reference probably aku kayak Reece James ya.
Dan itu pun mereka memperjuangkan satu, kita tetap Indonesia.
Sebagai pengusaha itu mencari nafkah untuk kehidupan saya dan keluarga saya.
PDIP itu disampaikan ada 10 nama, kemudian sudah semakin mengkerucut mengkerucut.
Memperlihatkan bahwa kota kami, Kota Banjar, adalah kota yang toleran.
Meski demikian, sebagai masjid tertua di Jakarta,
Tunai, semuanya bisa menggunakan QRIS ataupun kartu e-money. Itu arahnya ke mana nih, dananya masuknya ke mana?
Kasih kesempatan buat pemain yang lain gitu loh, 20 pemain.
Pak Ketut, lalu kalau kita bicara mengenai harga ini.
Gubernur itu ada peraturan gubernur.
Jadi harus ada pendekatan dari hati ke hati.
Apakah ini akan efektif untuk mengurangi pelanggaran lalu lintas yang dilakukan oleh para WNA?
Cuman harusnya dia sebagai pemain yang senior dia bisa nunjukin ke satu timnya tuh.
Menjadi sebuah kehormatan dan kebanggaan.
Itu salah satu pemain yang gak punya skill terlalu bagus tapi punya fundamental bagus.
Karena kalau naik pesawat ongkosnya bisa sekitar Rp330.000.
Mendaki gunung-gunung di Indonesia, apa sih yang menjadi pendorong seorang Anggi Wahyuda
Determined that there are too many children in the scheme and that for some of those children.
Dalam karya sastra ini, empu identik dengan pembuat keris?
Udah tuh aku berapa kali dapet bola, berapa kali gak dapet bola.
Melaksanakan fasilitasi distribusi terkait dengan cabai misalkan.
Saat ini tercatat ada sekitar 600 orang warganya menjadi empu atau perajin keris.
Pada dasarnya kan laki-laki dan perempuan tuh memiliki kesempatan dan kemampuan yang sama.
Itu aku jam 1 atau jam 2 ya, aku lupa.
Hampir dua kali lipat ya.
Itu karena saya dan teman-teman JAF itu lagi membangun satu.
Namun 100 lebih itu tidak diketahui pemiliknya.
Lalu bagaimana pelaku pasar mengantisipasi kondisi sideways seperti ini yang tadi Anda katakan butuh waktu kurang lebih 2 bulan untuk kembali stabil?
Ini sangat menyesatkan masyarakat sebenarnya, malah membahayakan.
Di tahun 2019 Anda mendapatkan formulir secara fisik.
Saifuddin sendiri mengaku sengaja membawa rombongan berkuda menuju rumah mempelai wanita.
Waktu itu saya menyampaikannya secara informal pada saat ada.
Ya, sampai dengan posisi tanggal 13 jam 18.00 bahwa laporan dari masyarakat yang terkena gigitan sudah sebanyak 307 kasus.
Kita bakal ada menu penutupnya.
Karena memang ini adalah puncak-puncak gunung sebelum es itu meleleh.
Oh, berarti kita melihat orang pun dari nilai kekayaannya begitu.
Untuk datang ke pulau ini, warga harus menyeberang dengan naik kapal tongkang kayu atau perahu kecil.
Eril diiringi oleh jutaan doa, tidak hanya oleh keluarganya, tapi oleh jutaan doa dari seluruh. Lihat kita.
Kalau hujan-hujanan ya gorengan sing paling jalan.
Sementara lima orang masih dirawat di rumah sakit.
Misalnya ekornya menjepit ke bawah dua kaki belakangnya.
Tantangan lain adalah memastikan.
Rumah Sakit Mayapada, Ade Imasanti Sapardan, menekankan pentingnya melakukan CPR pada penderita serangan jantung.
Filipina latihan di Hougang sini nih. Ah.
Mungkin dikarenakan sudah ada informasi untuk sekolah tatap muka.
Jadi nggak sembarangan orang yang bisa bikin.
Setelah bermain bersama anak-anak dan hewan peliharaan,
Kita lanjutkan Inside Journey. Ini kita masih di Pulau Anambas. Anambas di Kabupaten.
Tahu persis siapa yang bertanggung jawab.
Ketika kita misalnya flexing di media sosial.
Meski hanya lulusan STM Babat Lamongan, Henry Susanto berhasil merakit pesawat jenis Short Take Off and Landing atau STOL.
Ya, perilaku Mario Dandy Satriyo, anak mantan pejabat Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo yang kerap memamerkan berbagai barang mewah di media sosial,
Sebagai gambaran, apabila dalam 1 menit kalau semua cukup saldonya itu bisa melayani 5 kendaraan.
Dari hasil itu maka sering yang sudah dikemukakan oleh media itu yang muncullah ada Pak Sandi, ya,
Puasanya makan pisang mereka menjadi kuat.
Penyelenggaraan pertandingan di Indonesia sangat penting.
Saya kalau buat nonton udah 2 kali nonton.
Dan kerjasama dengan global community lainnya.
Izinkan saya menyampaikan sepenggal rasa cinta siapa itu Eril dan apa hikmah dari kepergian. 14.
Kita tidak bisa bilang karena kita harus menyesuaikan.
Kalau misalnya positif tentunya bisa DP 21.
Cuma momentumnya aja mungkin dari situ.
Aku nggak bakal berhenti lari kecuali emang bener-bener mati.
Menurut satu-satunya empu perempuan di Aeng Tong Tong, bahkan bagi sebagian masyarakat Sumenep,
Tapi potensinya juga sangat besar.
Dan boleh dikatakan itu bulan madu. Saya ingat ketika memimpin Indonesia selama 10 tahun, ada forum namanya G20.
Seorang kakek 70 tahun warga Pabean, Kecamatan Sedati, Sidoarjo, Jawa Timur.
Termasuk kita melaporkan secara harian.
Saya jadi penasaran ini Mas Doni kemarin sempat berbincang berarti dengan pedagang yang ada di sana.
Sehingga membatasi pilihan dan kendali bagi para pengguna.
Setelah sempat berkeliling-keliling selama beberapa hari di Lampung,
Makanya dia nggak punya pekerjaan sampingan lain.
Dan nanti lewat yang namanya Dinas Ketenagakerjaan.
Padahal harga keekonomian solar itu 19.000.
Sampai Palestina betul-betul menjadi negara merdeka dan berdaulat.
Yakni perkara nomor 141 yang didaftarkan beberapa hari lalu di MK.
Perempuan 45 tahun itu selalu menyempatkan diri mengajar bahasa Inggris secara online seminggu sekali.
Dia menilai polisi juga terlibat atas kematian empat anak di Jagakarsa yang dibunuh ayahnya sendiri.
Salah satu barang rental yang paling diminati para orang tua adalah stroller.
Salah satunya tadi kita lihat bahwa dia cerita.
Salah arang, besi yang ditempa bisa lumat dimakan api.
Cuman kalau press kan Korea dari kemarin juga nge-press kan.
Sama-sama sadar bahwa ada juga dampak negatif yang bisa ditimbulkan dengan konsumsi dari daging ini.
Jalur Gaza, sehingga dikatakan berlebihan.
Barisan orang orang yang saya kira akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi di periode mendatang.
Ini bisa nggak dijadikan bagian dari
Biasanya memang ada jajanan-jajanan sejenis timus, tape goreng, dan sate bakso yang langka-langka ini.
Oke, Pak Anwar, ini Menaker telah menerbitkan surat edaran terkait pembayaran THR 2020.
Diri dalam kegiatan warga Jatiwangi.
Tersebar di sekitar 25 pulau.
Oh tuh, panjang kan kalau gue Abo Christian aja semua sosmed gue Abo Christian.
Sawat mewarnai perjalanan saya di Banda Neira.
Ada Pak SBY nih Pak ya. Bisa diceritain Pak yang paling bersejarah?
Internasional. Jadi maksudnya sustainable itu apa? Jadi apakah dari segi powernya, energinya, listriknya?
Ya, yang paling cukup sangat signifikan ini dari perjalanan Jatiwangi Art Factory, saya kira.
At the moment, we just don't know whether the states are ready to pick up that ball and run with it.
Because atlet, aku yakin banyak yang sering depresi, tapi mereka nggak mau ngomong ke orang.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Situasinya sudah relatif berubah dan tentunya pemerintah juga sudah berusaha maksimal.
Menko Menteri Koordinator kan tidak.
Kemudian bagaimana juga upaya dan sikap agar perdamaian di Timur Tengah ini benar-benar
Dan hampir dua kali lipatnya mengalami kesulitan belajar atau keterlambatan perkembangan.
Yang hanya hidupnya kebanyakan beribadah.
Ini tingkat kematangannya juga bagus.
Punya bekal air putih sewaktu-waktu bisa diminum.
Sedang disiapkan di tahun 2024 sehingga sekali lagi ke depan kita berharap pada musim panas.
Kalau tidak tercapai kesepakatan bagaimana, Pak?
Memiliki pendanaan terhadap perawatan tempat peninggalan sejarah.
Dan membeli barang yang ada di sana serta sedikit bertanya kepada mereka.
Karena sebelumnya banyak warga yang mengadu dan bingung adu ke mana, akhirnya buntu.
We've been a bit surprised, shocked. Agenda bulanan pun tak luput dari kegiatan.
Adalah mengurangi risiko gangguan kesehatan tertentu. Itu yang pertama.
Ini entry point buat orang-orang yang pendapatannya kurang.
Niat, kudrat, iradat, ilmu.
Sekali berlayar dari kota kabupaten sampai ke titik desa paling ujung itu kira-kira berapa hari, dok?
Saya kira ini juga bagian-bagian pengetahuan dan.
Melainkan identitas bagi warga Jatiwangi.
Dan juga pengalaman aku yang di luar kemarin.
jadi ini adalah tiket yang penting bagi yang
Jadi trust building menjadi sangat penting.
Kita harapkan segera sudah saya dapatkan dalam minggu-minggu ini.
Jelai ya bisa untuk kebutuhan keluarga, bisa mencukupi kalau posisi panas, tapi kalau hujan ya agak berkurang.
Mereka biasanya satu kali dalam.
Indonesian. Sebuah tinjauan penting terhadap skema asuransi disabilitas nasional atau NDIS.
Atau pantai ini tidak berpenghuni. Nggak ada orang ya? Nggak ada orang.
Tapi pedasnya ini bikin kita pengen nambah lagi.
Menpora tadi pagi sudah bertemu saya, surat pengunduran dirinya sudah sampaikan di Seknek.
Bersama sang istri yang juga seorang seniman, Loranita Theo.
Kemudian kita tindak lanjuti, Mbak. Nah, kita tindak lanjuti tentunya kita sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Keterwakilan perempuan untuk calon legislatif Kota Bandung.
Teh yang digunakan dalam afternoon tea adalah black tea atau teh hitam.
Penyebutan ampiang muncul lantaran bentuk panganan ini mirip jalan rusak.
Juga semua green energy dan cara hidup di sini. Ini persisnya apa apa saja yang bisa? All of the above.
Harga dirinya malah semakin rendah gitu ya. Mhm. Kalau orang terus melakukan flexing, harga dirinya
dan untuk memberikan nilai uang pada dukungan yang sangat berarti bagi mereka
Sehingga semua pemerintah daerah sudah mulai bergerak dalam rangka penguatan cadangan pangan di daerahnya.
Pelestarian hutan. Oke. Memastikan kalau trekkingnya tetap enjoyable. Iya, sangat enjoyable dan masih
Tradisi yang membuat keluarganya bisa hidup dan menghidupi desa.
Transportasi umum masih wajib pakai masker ya untuk menghindari penyebaran virus.
Tujuannya membuat ketupat dan melibatkan dari warga non muslim ini apa tujuannya, Pak?
Iya, dan berarti ini kan habitat ini tidak terlalu banyak diganggu.
Kita semua menjadi, iya, itu kita masih menjadi satu daratan. 1000 tahun yang lalu.
Bener. Paling susah tuh memang build trust di awal-awal karena pertama kali kan kita bikin Chief, nggak ada yang tahu Chief itu sebuah barbershop.
Sehingga proyek yang dijalankan akan kuat, baik dari praktiknya maupun kajian akademisnya.
Ini sudah terbilang cukup enak.
Menurut sosiolog Universitas Padjadjaran,
Dalam hal ini beras, maka Bulog harus menyiapkan.
Bahasa apakah menjadi kendala, Pak, pada saat melakukan komunikasi dengan para WNA ini?
Jadi bisa dibilang dari aku umur 14 tahun tuh aku TC mulu.
Masakan yang cocok sebagai lauk makan siang ini akan kian nikmat jika disantap dengan nasi gurih dan sejumlah sayur khas Yogyakarta.
Tujuannya sama, yakni berinteraksi untuk menjalin keakraban.
Wah, indah ya. Apalagi air mancurnya berwarna-warni dan bisa bergerak seperti menari mengikuti alunan lagu.
Beberapa bahan tidak dijual di Surabaya.
Sebaiknya taruh di dalam kulkas yang di chiller, yang bukan proses beku.
Agenda pemantauan tahun ini juga didukung oleh PT Freeport Indonesia.
Baru pengennya tuh beli kan, apa-apa beli.
Memang kebanyakan dari mereka itu.
Jadi kan seorang ibu tuh anaknya beda-beda, tapi cintanya utuh ya untuk masing-masing.
Selalu memberitakan kenaikan harga di sejumlah daerah mulai dari beras, gula, cabai, dan terbaru adalah tomat nih Pak.
Termasuk jumlah keseluruhan dana nasabah yang hilang.
Karena negara itu nggak mungkinlah dibangun ya hanya satu kelompok, dua kelompok, golongan dan golongan yang lain.
So aku harus turun kayak 4 kilo.
Perlakuan kita sendiri pada Surakarta yang sebegitu minim, minim.
Bukan mengkritik pemerintah ya, tapi emang.
Bekerja atau mungkin bukan bekerja saja, hidup.
Yang saya tahu, saya selama di sini.
Dan itu sih kayak forum yang dibuat memang untuk mempertemukan antara warga yang punya masalah dengan ekspertis.
Evaluasi dilakukan untuk memastikan apakah rintangan zigzag dan angka 8 yang dianggap menyulitkan masih relevan untuk diujikan.
Pada musim panen yang begitu besar, harga tidak terlalu anjlok.
Banyak kegiatan toko-toko, ada rumah makan, ada segala.
Dan merekomendasikan pembentukan dukungan mendasar bagi semua warga penyandang disabilitas di Australia.
Ya udah, akhirnya aku kayak bingung nih, wah mau ke mana, bingung.
Belum lagi, guru-guru ini juga harus mencari buku, modul, dan bahan pelajaran sendiri.
Jadi kita berikan itu acceleration program untuk menyiapkan.
Nah, kan kita tahu ya kadang-kadang apa yang ditampilkan di muka itu suka berbeda dengan apa yang ada di belakang.
Serangan jantung merupakan penyebab tertinggi kedua kematian di Indonesia.
Itu biasanya nanti si pengelolanya juga bakal cukup ketat sih.
Dalam kategori pelopor dan pembaru dari Kemendikbud RI.
Musik sawat biasanya dimainkan untuk mengiringi tarian pesisir.
Setiap tahun di bulan Suro, pusaka-pusaka itu diserahkan ke desa Aeng Tong Tong untuk penjamasan.
Ya, silakan Irin dengan laporan Anda.
Makro gitu. Nah, ini juga berbahaya sih karena bisa aja kemudian kayak apa ya, kelompok-kelompok yang
Kelompok kesenian ini hanya ada di Pulau Ai.
Jadi ya aku lagi magang di situ.
Untuk memulai langkahnya menaklukkan gunung-gunung tinggi di Indonesia?
Sudah meluangkan waktunya di Table Talk kali ini.
Kenapa? Walaupun tadi sudah sempat Bapak singgung ya di segmen-segmen sebelumnya.
Lengkuas, jeruk purut, kencur, dan cabai rawit.
Siapa tahu nanti 20 tahun ke depan mereka ingin jadi polisi.
Jadi sekitar bulan Oktober sudah mulai.
Dia profesional, berintegritas, dan ya tangguh.
yang dibawa oleh sejumlah pendatang melalui pelabuhan sunda melapa
Membuat Arief tak jarang diundang ke berbagai acara seni sebagai pembicara.
Nanti saya akan kembali berdiskusi dengan Bapak.
Persebaya tidak pernah menang melawan Arema.
Yang pertama, ingat kita punya konstitusi.
Namun diproses. Oke, tapi kelihatannya kita harus mengenal Pulau Bawah lebih dekat lagi. Nah. Kebetulan.
Walaupun lu misalkan mungkin ya.
Dari 800 caleg itu, 515 adalah caleg laki-laki dan 285 adalah caleg perempuan.
Oke, itu akan membutuhkan waktu yang lama tampaknya ya untuk pembenahan-pembenahan itu, Mas Akmal.
Nah, jangan lupa pula mendengarkan pandangan dunia.
Nah, mungkin juga sebenarnya bidang lain.
Partai Perkasa, Partai Negeri Daulat Indonesia, Partai Masyumi, Partai Damai Kasih Bangsa, Partai Kongres, dan Partai Kedaulatan.
Mengenai peraturan keterwakilan perempuan 30% ini,
Khasnya itu ampiangnya itu jahenya, jahenya rempahnya itu kerasa.
Dari pengamatan kita yang visual 2018, itu luasan itu sekitar 0,46 square kilometer.
Tahun 2020 hingga 2021 saat pandemi COVID-19 melanda, jumlah angkot menyusut tajam hingga tersisa 37 unit dan pada tahun
Sofia mulai belajar berenang pada saat usia dewasa.
Betul, bahwa pulau bawah ini adalah pulau terbesar dari konstelasi 6 pulau yang ada di bawah reserve.
Terus kan kita keringat keluar, jadi kita jadi fresh ya jadinya.
Aku setelah latihan pagi di Sawangan deket Bogor.
Sehingga korelasinya kampung ini di sekarang banyak dikenal sebagai Kampung Kungfu Surabaya.
Khawatir terjadi perang besar, perang dunia.
Itu yang perlu dibangun dulu dari awal gitu ya.
Feel yang saya rasakan ini adalah smooth kalau saya jalan begitu ya.
Nah, itu sudah kita lakukan cek berkala di semua WPS.
Harapannya tetap beroperasi karena banyak banget masyarakat yang ngarepin Bajenta ini berlayar.
Kalau mereka terlibat perang terbuka secara langsung.
Itu dijamin benar-benar untuk bisa dilaksanakan.
Anak ulun tadi disuruh borongson ke Kuala.
Of course aku awal-awal tinggal di Inggris pas masih anak kecil.
Memberikan jaminan kepada tetangga kita waktu pelaksanaan.
Truk dengan berat 20 ton ini kehilangan rem dan meluncur.
Dengan antisipasi kalau bermain lebih sore, kalau kemungkinan terjadi hal hal yang tidak diinginkan.
Saya juga ingin bertanya mengenai pandangan Bapak terkait dengan kondisi saat ini di Timur Tengah.
Itu kita latihan malam mulai jam 7 malam.
Oleh karena itu, untuk mencegah perang, karena perang sekali dilaksanakan korbannya banyak, tidak mudah diakhiri.
Ya, saya kira ini juga prestasi Pak AHY juga sebagai ketua umum Partai Demokrat.
Misalkan yang tadi indeks glikemik yang meningkatkan gula darah tadi itu memang hubungannya dengan penyakit-penyakit metabolik.
Kala itu tim memantau dari udara.
Apalagi pernah mengemban sebagai presiden, memimpin 10 tahun di Indonesia.
Anda harus masuk ke dalam kotak yang disediakan nama-nama caleg dan juga partainya.
Oke, segitu dulu buat episode kali ini.
Ibu lagi ketemu tamu dulu. Iya, nanti habis. Boleh. Nontonnya.
Mereka baru find out that kalau misalnya negara saya bukan top 100 FIFA.
Wah, kalau sebulan 70% mah sebenarnya udah gampang kan.
Jadi memang terlihat bahwa penurunannya itu sampai segitu besarnya.
Memelihara anjing membutuhkan kesabaran yang besar.
Selain itu, juga masih ada risiko kemungkinan muncul corona dengan varian lain.
Kalau dari teman-teman aku sih yang pemain bola yang lainnya.
Itu kan Jawato aja sebenarnya menurut gua kemarin tuh ya.
2024 ini kita akan simak rangkuman yang kami akan tampilkan ke Anda yang sudah kami kutip.
Tapi aku gimana ya, di Indonesia selalu beda-beda.
Yaitu kampung yang dihuni oleh pedagang atau bakul gilo-gilo.
Namun terbukti ternyata memadai untuk menjadi manusia yang dicintai dengan akbar.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menanggapi dengan santai wacana diduetkan dengan Prabowo Subianto pada Pilpres 2024.
kita mau ke palmatah
Enggak, keluarga aku nggak ada yang main bola, nggak ada fans bola. Sama sekali.
Sunarti mengaku setiap hari menghabiskan 2 hingga 3 tabung gas 3 kg yang ia beli dari pedagang gas keliling seharga Rp22.000 per tabung.
Srikandi dari Pertamina begitu, membuat kebijakan yang inklusif begitu.
Saya mau beralih kondisi Rusia dan
Dengan proses satu diskusi gitu ya.
Di sama-sama kampusnya di Seoul National University.
Kelompok 1 dan 2 di Unsoed tidak mengalami kenaikan.
Itu kita bisa lihat bahwa di dalam gereja itu sendiri tidak pernah ada kuburan di dalam gereja.
Menurut Indef, rasio utang sulit diturunkan menjadi 30% terhadap PDB.
THR ini bisa diberikan tepat waktu sebelum Lebaran.
Bagaimana Pak pandangan Bapak terkait hal-hal ini?
Kilometer 0,5 Balikpapan Utara sekitar pukul 6 lewat 15 menit waktu Indonesia Tengah.
Jadi kemarin tuh sempet ACL aku udah benar-benar putus.
Menurutnya, zaman itu bergeser dan berubah.
Untuk mengambil pelajaran dari apa yang kita.
Masyarakat di daerah yang marginal, yang akses terhadap kesehatannya sedikit terbatas.
Dia ada satu pasangannya namanya Boli.
Pemimpin yang gemar sekali perang, entah presiden, entah perdana menteri itu berbahaya.
Sejak 2019. Sejumlah emak-emak yang mengaku kehilangan uang langsung mendatangi kantor Bank Sulselbar cabang Mamuju Senin siang.
Saya bertemu Ketua Umum PSSI dan Pak Kapolri.
Maka akan terbentuk harga juga terkoreksi.
Putusan ini mereka anggap telah menggagalkan upaya sejumlah pihak.
Artinya ini menunjukkan bahwa P3 tidak akan bermanuver ke koalisi lain begitu ya Pak?
Modal awal yang dikeluarkan untuk bisnis sewa ini memang terhitung besar.
Tapi ini adalah salah satu viewpoint di Pulau Bawah untuk menikmati matahari terbit, Buddies.
Gue gak baca statistik, mungkin lu nanti yang baca.
Damri kan juga mengoperatori.
Hal ini dikarenakan petis ikan.
Lalu tegasnya untuk kasus-kasus seperti ini apakah cukup administratif? Kan tidak.
Iyalah. Kalau suka basket banget ya. Iya dong.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yaitu kebutuhan traveling bayi hingga anak usia 12 tahun.
Ini pilihan-pilihan memang sekali lagi.
Yeay. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Di bawah pohon sakura Hanamian.
Sekecil apa pun skop kita, ya kita harus tanggung jawab.
Persisnya kita di mana sih? Ini bukan puncak tertinggi tapi ya? Ini bukan puncak tertinggi.
Filipina foulnya banyak banget, bro.
Kita merasa tervalidasi yang itu mengobati semacam keraguan kita akan nilai diri kita sendiri. Hmm.
Jadi kita punya satu visi, punya satu semangat.
Gendang itu artinya digoreng. Oh, gendang digoreng. Jadi sebenarnya roti goreng ya?
Ratusan pengungsi Rohingya yang terdampar di Pantai Blang Raya, Kecamatan Muara Tiga, Kabupaten Pidie pada 14 November lalu.
Memenuhi syarat dengan memilih sesuai alamat KTP elektronik Anda.
Untuk di level tertinggi sendiri seperti apa Bu Pertamina?
Agar dapat diketahui kecepatan pelelehannya dan sisa usianya.
Itu baik form C kemudian model A.
Itu terjadi 1989 yang menewaskan 96 orang korban jiwa.
Kemudian 10 jeruji yang dikaitkan dengan jumlah malaikat Allah yang wajib diketahui.
Nilai yang tidak etis itu terdapat daya tarik.
Budi Jordan aja milih seorang Vincent loh.
Pas untuk saya yang menyukai masakan ikan berkuah.
Maka interior designer memiliki tanggung jawab untuk mengatur isi rumah.
Kalau buahnya paling suka yang apa, Pak?
Di masa-masa periode sekitar 7-8 bulan mendatang gitu.
Perlu diketahui, kebanyakan teh yang dikonsumsi di dunia ini adalah black tea.
Tantangannya adalah kita mendapatkan air yang bagus.
Salah satunya di sini tempat saya berdiri, makam Syekh Maulana Zaitul Kafi.
Tetapi tidak lari daripada aspek keselamatan.
Dan ini harus extra effort dan tidak menggantungkan dari penguatan basis pajak juga, basis pajak kita gitu ya.
Sehingga Arief berharap warga Jatiwangi maupun anggota JAF bisa mengembangkan seni yang bernilai ekonomi.
Kalau masih dalam taraf wajar, masih aman.
Dan memang warga kebanyakan berkunjung di sini ketika momen Lebaran.
Menurut saya dari sini sampai Lampung Utara agak mendingan.
Dan oncom di Tasik itu kan khas.
Kemudian mata sapinya kenyal-kenyal.
Sementara itu di Jepang, tradisi chanoyu atau menikmati teh dilakukan dalam bentuk ritual yang sakral.
Yang ketiga, yang menyebabkan kelalaian adalah bahwa polisi tidak mendapatkan arahan atau sosialisasi tentang aturan pengamanan pertandingan sepak bola.
Yang endingnya adalah kontraproduktif.
Yang menutupi hampir seluruh bagian rumah.
Setidaknya masyarakat di sini sudah lebih paham dengan perubahan cara pola hidup tadi.
Dengan membentuk posko serta dapur umum di berbagai tempat. John Edi Kambang, Kabupaten Pesisir.
Kemarin kita catat sudah lebih dari 12.000 kendaraan.
Ada yang juga jadi apa namanya, jadi pengajar segala macam gitu. Dan.

Dari coaching staff, TC semua bisa jadi lebih baik. Itu pasti
Tidak rugi bangun pagi di Pulau Bawah. Nggak rugi. Cuman
Selain itu kita juga buka wawasan mereka karena si Pertiwi ini juga mempunyai program benchmark.
Nah, sekarang ini sudah mendekat ya. Mungkin tinggal sekitar mungkin ya, sekitar ya dua nama mungkin ya, yang mendekati kepada kriteria itu.
Ketarik otot lah atau apa yang kayak karena kompensasi.
Di awal Pak Presiden Joko Widodo.
Jadi ketika ada sinar matahari, kemudian ada bagian batu-batu yang terekspos gitu.
Kalau tadi Anda katakan tragedi Heysel tahun 95 di Belgia antara Liverpool lawan tahun 85 antara Liverpool lawan Juventus.
Tapi China, Tiongkok juga menjadi new leader.
Bagaimana untuk membangun bangsa dan negara ini ke depan menjadi kuat dan menjadi lebih baik.
Anak basket so tau sih, kayak S nya tuh so tau.
di sisi lain maskapai kesuksesan terhadap kelembagaan warga kota indonesia dan perangkat warga indonesia
Agar ya kadang-kadang namanya juga lelah, capek dan sebagainya itu semangat turun.
Nah, kemudian timbul pertanyaan, apakah saya sudah masuk belum ya dalam daftar pemilih tetap?
Mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi.
Ketika ada trauma, kita data, kemudian kita adakan trauma healing nantinya.
Bahwa itu sekali lagi sudah melampaui batas kemanusiaan.
Apakah itu pelajaran kelompok atau individu.
Oleh mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Nahdlatul Ulama.
Dan itu jelas di Jawa Timur melambat.
Udah siap latihan sama Sam Kerr berarti waktu itu ya? Situ.
Mengingat jalan ini memang jalan yang masih dalam tahap konstruksi.
Jadi saya mau coba bagaimana daging buah pala ini diolah.
Saya balik dulu, paling nggak saya bikin suatu terobosan lah untuk edukasi kesehatan pada masyarakat-masyarakat.
Dan alhamdulillah kami dari PKS bisa memenuhi calegnya.
Sama kayak center di basket.
Ini luar biasa Pak JM-nya ikut transportasi umum juga ya Pak Heru ya.
Kemudian saya mengabari anaknya teman-teman saya yang di NTT, di Sumba Timur, Sumba Tengah.
Sehingga juga meningkatkan wawasan, meningkatkan rasa percaya diri.
Hukumannya adalah bahwa apabila terjadi kealpaan dan kelalaian yang membuat orang meninggal dunia.
Ya, jadi tidak sulit menemukan daging anjing ini karena dia berada di antara daging babi.
Nah, peringatan telah diadakan di Florida.
Wow, jadi memang ada penyemangat sendiri dari diri sendiri ya untuk membuktikan bahwa kita tuh harus bisa gitu ya, Mas Anggi ya.
Jadi itu sebetulnya kalau kita semua sepakat, kita semua kemudian bisa kompak menjalankannya.
Dan kini menjabat sebagai PLT Ketua Umum P3.
Ya, juga saya yang menulis ini punya ibu siapa, punya ibu siapa.
Jika seni dari tanah liat di Jatiwangi sudah mampu menyebar ke berbagai penjuru dunia.
Ia menyebut saat ini berfokus menjaga pemilu agar berjalan sesuai dengan rencana.
Mau ke mana aja aku nggak terlalu care juga.
Kayaknya di ujung situ matahari udah mulai muncul-muncul tuh, Mbak.
Vitamin B12 dan zat besi ini dalam jumlah yang berlebih setiap harinya.
Seperti peralatan dan perlengkapan.
Mulai masuk ke ceruk yang sangat berbeda.
Apalagi next episode bakal ada bintang tamu nih, asik.
Karena penasaran, Rabu pagi warga ramai menyerbu rumah Heri untuk melihat dari dekat pesawat ini.
Ketika ada orang yang kemudian mau berulah. Tiba-tiba lari.
Selama satu bulan setengah kita TC.
Dan kita harus pastikan juga bahwa ketika mereka bekerja dan juga melakukan itu semua,
Itu mereka semuanya membuat sendiri. Jadi banyaklah.
Especially when you do it in a group, mendapatkan energi dari orang lain.
Hewan-hewan yang dulu pernah ada, sekarang tiba-tiba ada lagi.
Ya, betul. Dan apa yang spesial, memang pohon keruing ini adalah salah satu pohon yang sudah dinilai sebagai cukup langka.
Proposal itu disambut baik, sama seperti sebagian besar tinjauan lainnya.
Saya di dalam bus di tengah kota Surabaya, apalagi ini kebagian pas posisi Surabaya sebelah timur ya.
Tak hanya alat musik dari genting, pihak sekolah juga mengenalkan alat musik suling yang terbuat dari tanah liat.
Kita akan ke istana terlebih dahulu ya, Mas Nyarwi ya.
Akan kita bahas bersama dengan penjabat Bupati Pidi, Wahyudi Adisiswanto.
Selamat ulang tahun 15 tahun dari Kepulauan Anambas.
Mungkin ada hal-hal seperti human trafficking.
Oleh karena itu saya setuju.
Itu sudah mengatur semuanya dan ini harus ada yang bertanggung jawab.
Di Pertamina tuh hampir 20% lah sekarang.
Tetap saja itu akan ada risiko.
Pemenuhan unsur terakota kini telah diterapkan di lokasi yang menjadi pusat kegiatan warga Majalengka.
Ada rasa kopi, ada rasa pedas.
Dikaitkan dengan 9 tokoh penyebaran Islam di Indonesia yang dikenal sebagai Wali Songo.
Mereka saling berdesakan dan tidak menjaga jarak satu sama lain.
Edukasi tentang perilaku hidup bersih dan sehat.
Bergabung Firman Kurniawan, pemerhati budaya dan komunikasi digital.
Bukankah tiap sejengkal tanah adalah milik Allah yang menentukan segala pergi dan pulang?
Kecapean dan mungkin pemain yang penggantinya kan nggak sepadan juga.
Misalnya besoknya atau malam itu kita makan sesuatu yang gak terlalu sehat.
Menyusuri setiap gang kampung Kapasan Dalam ini.
Jadi misalkan dia ingin sebuah hunian atau residential atau living yang seperti apa gitu.
Apakah ada rencana untuk balik lagi ke Indonesia?
Anak-anak yang menjadi korban seharusnya memiliki masa depan yang cerah.
Untuk mencari tahu penyebab hilangnya dana para nasabah.
Jadi makin lama juga bisa dirasakan untuk kesehatannya ya.

Kalau kita berdiplomasi, diplomasi kita juga tepat. Begitu pandangan saya.
Karena latihan pagi paling pertama tuh jam kayak jam 8, jam 9 pagi.
Sulitnya akses mendapat air bersih layak konsumsi.
Walaupun nanti Sandiaga misalnya tidak dipilih untuk menjadi cawapres begitu.
Harga yang wajar ya Mas Yuda. Terima kasih untuk waktunya, Pak. Terima kasih. Siap.
Disambut gembira oleh para orang tua.
Bagi 121 kepala keluarga di Kampung Ciloma, Desa Cibitung, Kecamatan Cibitung, Kabupaten Sukabumi.
Semoga harga pangan bisa tetap terkontrol, pasokan aman.
Berapa? Karena saya punya banyak teman gitu kan. Mau dong. Kadang bisa meningkatkan nilai saya juga.
Kebutuhan kedelai di setiap harinya sebanyak 25 hingga 30 ton.
Anggi yang sering dianggap orang lemah.
Jalan tol ini sebelumnya juga dioperasikan secara fungsional pada Nataru 2023 kemarin.
Sambil juga memberikan solusi.
Harus berkoordinasi dengan interior designer.
Terlihat aura sumringah di sini, Hadi Tjahjanto tersenyum lebar.
Jadi dalam ibadah, orang-orang Belanda ini beribadah di bawah di ruang gereja ini.
Di masa Medang terutama banyak sekali, hampir semua penguasa selalu disebut dengan empu.
Perlahan, ia mulai bertemu warga yang mau bekerja sama untuk mengembangkan Jatiwangi Art Factory.
Yang melambangkan empat sahabat Nabi atau lebih dikenal sebagai Khulafaur Rasyidin.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mendapat bantuan 5 unit isotang.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Dan juga wisata kuliner bisa kita lakukan sendiri di Cirebon.
Walaupun volume lalu lintas yang akan memasuki Jakarta masih lebih kecil dibandingkan kemarin gitu ya.
Dan yang kedua adalah sejumlah jeruji jendela yang berjumlah 9.
Nah, Anda yang ingin melihat air mancur dan video mapping.
Jadi mereka juga nggak akan tahu kita berpuasa.
Kalau Ibu lebih ahlinya mungkin menangani Pertamina.
Itu betul-betul menjadi masalah.
Mereka memulai dengan membuat suatu pertunjukan yang mengundang seniman dari berbagai negara.
Dengan kendaraan yang kami persingkat.
Dan menuju ke berakhirnya peperangan yang ada di Gaza itu.
Tetaplah bersama kami di special interview bersama dengan Presiden Republik Indonesia ke-6, Susilo Bambang Yudhoyono.
Gitu ya. Akhirnya kita kan seolah-olah berusaha melakukan berbagai banyak hal begitu ya.
Terima kasih udah nonton podcast Si Paling Sport.
Sendiri ya Pak ya, biar keinginan two state solution itu juga terwujud dari dalam negara itu masing-masing.
Padahal itu bertentangan dengan hukum perang, hukum humaniter.
Dan juga bisa dibilang dekat dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk melatih mental yang kuat itu kita harus.
Ini Mbak Nizar kan memang pernah tinggal di Amerika.
Bagi banyak siswa di daerah terpencil.
Dibangun tahun 1761 di era kolonialisme Belanda.
Meski berbahagia, pelatih timnas renang Indonesia Albert Sutanto tak kalah terkejutnya dengan hasil di luar dugaan yang diraih Fleren.

Bahkan ada yang memanfaatkan teknologi internet untuk melebarkan pasar.
Untuk mengakhiri konflik, untuk menyelesaikan masalah. Begitu.
Jejak sampah dan juga destruktif ya.
Dan sebelumnya saya juga ingin menginformasikan bahwa kami sudah berupaya untuk menghubungi.
Nggak apa-apa kan OOTD-nya kan dia milih sendiri. Oh iya, dia
Masakan yang biasa tersaji di berbagai hajatan masyarakat Jawa ini kini bisa menjadi santapan sehari-hari dengan rasa yang gurih dan manis.
Gua sekarang karyawan swasta, bekerja di salah satu media juga kebetulan.
Yang sudah ratusan tahun. Betul.
Di mana para tokoh-tokoh kami dari jumlah 29 jumlah calon.
Pengaturan sebelum masuk ke area Pelabuhan Merak supaya bisa lebih cepat.
Itu anggaplah benda tergantung kita menggunakan.
Masjid Jami Angke Al Anwar telah ditetapkan sebagai bangunan cagar budaya.
menurut sejarah anna merasa lapar sekitar pukul empat sore sedangkan makan malam disajikan kepada tuhan
Nah, sementara saya juga mendengar Presiden Macron dari Prancis mengatakan yang intinya ya bisa saja kalau perang makin memburuk.
Tifa ini sebenarnya kalau di musik sawat.
Seminggu berkutat dengan kegiatan.
Sementara pendakian memiliki risiko merusak permukaan es di puncak salju abadi.
Bekerja di kafe untuk mempersiapkan materi ajar menjadi sebuah rutinitas.
Iya. Kan timnas Indonesia Patriot kan?
Dapat trial di West Ham, di Arsenal.
Ya di bidang usaha ya.
Nama Kampung Bustaman tidak asing di Kota Semarang.

Dari atas juga leleh, dari bawah pun leleh.
Hingga 7 hari setelah Hari Raya Idul Fitri.
Orang tua harus mengeluarkan biaya di atas Rp1 juta.
Keputusan MKMK mengafirmasi pelanggaran berat yang dilakukan para hakim MK dalam memutuskan perkara batas usia cawapres.
sebelum bermain kita tetap mencoba
Dan gue sayang ngeliat cara mainnya Arki sih, gue agak.
Nusantara, dari desa-desa sampai Palestina dan dari seluruh dunia mengatakan ada bekal yang
Karena saya juga dulu sudah P3 ya.
Memang yang paling mudah untuk dibuang.
Itu yang kita coba dorong sekarang.
Dengan demikian kita tidak pernah absen, selalu peduli untuk ikut tadi.
Di pasar di Pulau Neira, tidak? Kadang di sini tidak ada lagi. Nanti dari sana Pulau Air Bawah.
Para pembalap, teknisi, dan manajer tim terus berbenah dan mempersiapkan perahu motor cepat mereka.
Saya tinggalin dan lebih intens nongkrong di Jap gitu.
Coba deh kita cek deh daripada bertanya-tanya ya. Aku anak aku bayi.
Akhirnya 2021 ini kami menganggap ini udah ditoleransi lagi.
Empu adalah sebutan bagi penguasa baik wilayah, politik, atau keagamaan.
Untuk membagi ilmu tanpa dibayar.
Tapi yang lebih dominan itu yang jenis Acropora branching ini.
Nah, jangan sampai gigi yang rusak ini menghalangi cita-cita mereka.
Nggak ada yang nyetirin, tapi kayak tetap aja.
Udah sampai Dubai katanya kalau kita terbang. Kalau kita
Tetapi kita tetap menyarankan kepada petugas tetap humanis dalam melaksanakan tugas dengan kegiatan rahasia tersebut.
Dan merupakan rumah bagi ratusan anjing liar dan anjing yang ditelantarkan.
Maka jangan sampai terlalu jeblok harganya, begitu juga cabai.
Satu dari 10 orang Indonesia meninggal karena penyakit ini.
Dari segi kebijakan maupun dari pendanaan.
Untuk menghindari kambing berontak dan lepas saat akan disembelih.
Jadi kalau untuk pengeringannya itu kurang lebih satu hari ya kalau di matahari langsung.
Agar solusi kita tidak salah, statement kita tidak salah.
Mencerminkan kepribadian dan pengetahuan tuan rumah yang mencakup tujuan hidup.
Ibaratnya ya tinggi tidak.
Tapi kalau misalnya ngomongin NBA juga bukan menutup kemungkinan ya.
Untuk mendata siswa-siswa yang baik yang korban luka ataupun yang tidak.
Seperti yang ada di Pulau Ai di Gereja Bethlehem yang dibangun tahun 1600.
Mungkin dari yang coaching staff dari tim Indo bisa kita ajak.
Udah lama gue ngamatin basket Indonesia.
Cara pandang Surakarta itu seolah saingan.
Biasanya 3 sendok teh hijau bubuk ditambahkan ke mangkuk teh.
Tetapi pada perkembangannya ternyata budaya yang berbeda ini menumbuhkan persoalan di kalangan masyarakat.
Salah satunya adalah playground ini, tempat bermain anak-anak.
Namun sampai dengan hari ini memang belum banyak masyarakat Kabupaten Timor Tengah Selatan yang sadar bahwa memang ini.
Dibutuhkan kesabaran, ketenangan, dan mampu.
Nah, jadi teh itu makin dia turun suhunya,
Masukkan daging ke dalam wadah yang kedap udara.
Keripik tempe pun tersedia dalam beberapa rasa.
Mendingan disupport karena mereka udah di sana tuh udah susah.
Hukuman yang sangat ringan sekali gitu kan.
Iya sih. Aku doain lah buat teman-teman aku yang ada di Indonesia.
Bahwasannya disabilitas itu juga kuat.
Kita akan simak bagaimana perkembangannya nanti.
Kalau treknya itu lebih dari 3 jam sampai 4 jam.
Selain genteng, orang Jatiwangi masih bisa hidup nih dari tanah yang kita punya.
Kalau one state solution ya akan begini terus. Sampai kapan?
Umat Muslim ini kan dikatakan minoritas di sana.
Istilahnya lagi nggak terlalu ini secara keuangan.
Talk dengan klien dan kita cari solusinya.
Setelah pertunjukan selesai, para pengunjung langsung berjalan mendekati Tugu Monas.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Jadi kadang Sabtu aku dipinjam buat main sama U19.
Yang bahwa Abraham itu dicoret dari tim nasional.
Karena gagal melengkapi hingga batas waktu pendaftaran.
Pada jasa penyembelihan kambing.
Dan kami para konsumen juga mendapatkan harga terbaik.
Kalau dulu ya, kalau kita bicara Israel, Palestina.
Dan kita lagi ongoing untuk ke depannya juga di 2024 kita bisa banyak ke sekolah-sekolah di seluruh Indonesia.
Pengaruh dalam arti formal eksekutif itu tidak ada.
Di belakang Gereja Blenduk, kawasan Kota Lama, Semarang.
Penting di dunia sekarang ini dan kita ingin ekonomi kita tidak terganggu.
Ikan hasil tangkapan nelayan juga dijual di pelabuhan ini.
Di mana kami ekspektasikan di tahun ini kinerja labanya dapat surprise investor.
Jadi ya saya suka tantangan.
Beroperasinya klinik terapung Bajenta seakan menjadi bala bantuan.
Tersaji dalam setiap cucuran teh yang dituang yang terpadu dengan gerak lihai sang peracik teh.
Tapi 400 triliun kita harus bayar pokok dan bunga utangnya.
Pandemi menjadi alasan Evi membuat kelas belajar bahasa Inggris online.
Dan keris ya, merupakan industri padat karya.
Berbicara mengenai third party yang terkait, Pak.
Sangat-sangat alami dan ini kita masih adem juga ya di sini. Betul. Tapi lumayan loh pagi-pagi bangun.
Human suffering, penderitaan manusia luar biasa.
Memang tidak ada apa pun sebagai penyangga.
Jago sekali loh. Tadi dia dapat terus ya.
Meski ukurannya terbilang kecil, masjid ini acap kali dinilai unik.
Terwujudnya perdamaian khususnya di tiga kawasan yang tadi sudah kita bicarakan.
Dan tuntutan perdata oleh para korban kepada PO Bus.
Oke, poverty porn atau eksploitasi kemiskinan, kemalangan, kesedihan.
Bahwa kenapa memilih koleksi gitu, keris-keris tua zaman dulu gitu.
Karena tekanan yang sebegitu besarnya yang kamu kenal.
Nah, itu kan kalau yang aku tahu ya, Italia kan cukup konservatif tuh.
Penyakit yang diakibatkan krisis iklim.
Yang lebih realistik, yang menurut saya lebih fair dan doable, mestinya ke situ.
Ini berkisar kepada kerejekian duniawi.
Ya, mungkin fallnya belum terbiasa juga.
lebih panjang gitu ya.
Ini Anda bisa cek di ponsel Anda apakah Anda sudah mendaftarkan formulir.
Tetapi kita harus sadar bahwa itu adalah dark entertainment.
Tapi ketika pada saat hari raya.
Menunggu pasien di rumah sakit atau klinik kota.
Keberadaan Kampung Bustaman menjadi bagian sejarah perkembangan kota Semarang.
Kemudian hujan agak jarang.
Kemnaker, kita kan melakukan koordinasi dengan yang namanya pemerintah provinsi, kabupaten, dan kota.
Jadi kita mulai bergeser ke makanan, walaupun sebenarnya menu kopi kita juga masih ada.
Jadi mungkin kalau menurut gue coaching staff ada kayak agak bungkam gitu dengan.
Areanya terbuka, hijau, sejuk, banyak kulinernya, dan mudah terjangkau dengan transportasi umum seperti ini.
Namun harus dicatat tadi ya Pak ya, harus sesuai dengan konteks.
Ada tiga peperangan yang terkenal.
Beristirahat tidak non stop ya.
Akhirnya ada my uncle ngomong ke my mom, "Ini ada kesempatan di Itali, Shalika mau atau enggak?"
Anak-anak dari kecil sekarang kalau ditanya mungkin salah satu pilihannya selain menjadi dokter,
Meski pembuatannya tanpa santan, gulai khas Kampung Kustaman.
Kalau memang ada dia bantu.
Dan meskipun begitu tidak ada kepadatan di tempat wisata.
Di tiap era sejarah Nusantara, empu memiliki arti berbeda-beda.
Detik-detik pendaftaran kan juga sebentar lagi ya Pak ya.
Karena dampaknya akan buruk sekali.
Tradisi ini diperkenalkan oleh Duchess of Bedford, Anna Russell.
Pemuda asal Binjai, Sumatera Utara ini sering membagikan kisahnya di media sosial.
Selain pendidikan formal dalam bidang pengembangan game,
Kita aja belum lapor, kami baru somasi doang ke.
Tetapi sidang etik tetap dilanjutkan dengan menghadirkan 5 saksi lain.
Terlalu merendahkan ya kapasitas sosok seperti Mas AHY menurut saya.
Aku bayangin aku buat ngoper bola aja sakit.
Itu sangat menarik, Mbak Caca.
Dari Pulau Neira memerlukan sekitar 1,5 jam.
Pak Samsudin itu memang orangnya jiwa sosial yang tinggi.
Gender itu adalah hal yang baik untuk perusahaan.
Pas pressconnya Abraham juga lu ada kan di situ?
Yang kedua ini calon presiden akan menjawab pertanyaan yang telah dibuat.
Kita bisa memberikan pelayanan yang lebih baik kepada masyarakat.
Cuman kalau untuk buka bareng tentunya masih belum bisa.
Siang-siang, sore-sore mencari cemilan ya.
Karena aku mungkin lagi nggak bisa ngebantu sepak bola Indonesia secara fisik lah untuk sekarang.
Nah, ini yang namanya kalau di Kota Semarang ini sebutannya gilu-gilu.
Karena itu keraton petani sebetulnya.
Misalnya kalau aku lagi pengen makan nugget.
Atau pengaruhnya ke masyarakat itu sejauh apa?
Pertama adalah tugas untuk mencari nafkah ya dalam kehidupan saya dan keluarga.
Tapi memang kita belum punya data pastinya berapa penurunan untuk tahun 2016 sampai 2018 ini.
Kalau yang melakukan PSSI saja pasti ada unsur kepentingan.
Dan pohon keruing ini sebenarnya sangat valuable karena sudah sangat langka.
Oke, so panjang banget, tapi kayak Nggak apa-apa.
Yang kemungkinan apabila Prabowo Gibran dinyatakan menang.
Sehingga waktu itu solusi yang kita berikan adalah silahkan diberikan semacam forum dialog.
Khusus di Kabupaten Anambas.
Buat bolehin ngelepasin anak satu-satunya cewek yang paling kecil buat ke Inggris sendiri.
Memiliki beberapa keraguan mengenai usulan perubahan tersebut.
Berapa biasanya Ibu kalau untuk ini?
Mas Alvin, ini kalau misalnya terkait dengan toleransi terhadap pelajar yang sedang mungkin berpuasa.
Ya 20 tahun lah. Ini saya.
Menjadi kuliner khas Kepulauan Banda, ikan kuah asam pala.
Mudah-mudahan apa yang menjadi inovasi di pemerintah Kota Semarang ini.
Nah, jadi dulu itu kami ngangkut obat pakai box.
Kita iklimnya udah nggak jelas, polusinya iya gitu.
Sayangnya untuk memantau sisa steak di permukaan es pun sulit dilakukan.
Semoga ada biar sekarang ada masa depannya.
Jadi bukan hanya radiasi matahari tidak tahan lagi.
Gak bisa karena mereka siapa yang ngurusin keluarga mereka di sini?
Yakin dan kami selalu menjaga itu.
Sebenarnya masih banyak hal yang kita tanyakan ya Mbak Lulu, karena.
Yang sudah didaki, gunung yang paling.
Untuk menjadi beban tambahan ketika kita bergerak, ketika kita dansa tepatnya.
Ya mohon maaf ini masih episode pertama, nanti kalau ada saran dan kritik bisa diluangkan saja langsung.
Anjing-anjing ini telah dilatih untuk mengingat lokasi kandang mereka.
Sudah sibuk menyembelih, menguliti, hingga memotong daging kambing.
Ya, jadi sampai hari ini kami belum menerima jawaban dari atau balasan dari PD Pasar Jaya.
Mudah-mudahan cederanya pulih bahkan lebih baik dari sebelumnya.
Jadi kayak ya udah sih, setelah itu aku.
Ke depan dalam beberapa quarter, kami melihat ini sangat sangat baik untuk dikoleksi.
Banyak warganet yang kemudian penasaran dengan acara pernikahan yang dihadiri banyak warga tersebut.
Kepada detik.com, sang mempelai pria Irfan Nurdiansyah mengaku kaget.
Dari Ambon ini ada kapal yang berangkat kepada daerah dengan berbagai waktu tempuh perjalanan.
Di situ kan ada istilahnya di situ denda, denda dan juga sanksi lain yang memang mengikuti sesuai dengan aturan.
Tetaplah bersama kami dalam special interview Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Tapi ini sekaligus menjadi karir pertama ya.
Ya, tapi ada satu dua hari yang di mana aku ngerasa sedih.
Contohnya pasien tadi, yang katanya nggak konsumsi obat sama sekali.
Jadi kan kami adalah terbantunya.
Terutama kalau kita bicara cuaca, ini sebuah kenyataan absolut yang tidak bisa diganggu gugat.
Kalau sekarang sudah enak, pakai kapal, pasien tinggal datang, tinggal periksa, kasih obat.
Jadi ini juga salah satu upaya kami untuk awareness raising, di mana ternyata daerah ini seperti yang tadi kita sudah bahas, bukan sekadar pulau biasa, tapi juga dulunya mountain summit.
Believed that this was the defence forces that the defence.
Ia dibantu sejumlah tenaga kesehatan lainnya.
Base-nya yang main, base-nya memutar.
Masalahnya memang terkait modal.
Mendukung kinerja pemerintahannya di ujung periode.
Ia adalah cucu dari Sultan Karismatik Kraton Sumenep, Abdurrahman Pakunataningrat.
Itu bisa di mana saja, yang penting ada WiFi connection. Betul, dan karena program ini diadakan
Aku nyantai, kata pelatihnya jangan main bola, istirahat aja.
Begitu juga sebagai broadcaster.
Dan sebelumnya juga ada Nindya Yuwono langsung dari ruas tol Cikampek, Jawa Barat.
Masyarakat Indonesia pasti sudah tidak asing ya dengan puasa Ramadan.
Kita terakhir pulang Januari tahun lalu.
Inside Journey, akhirnya kita sampai di Pulau Bawah. Akhirnya. Saya ditemani Jerry Winata, head dari
Kalau tadi Anda bilang bahwa dosa berjamaah pemerintah, PSSI, PT Liga dan Panpel.
Empu di Sumenep yang terakhir adalah Pangeran Adipati Prawirodiningrat.
Iqbal udah bilang bahwa.
Anambas, masih di Pulau Siantan. Masih di Pulau Siantan, di Tarempa. Dan Kita ini di pantai yang agak berbeda namanya. Betul.
Jadi harus membuka diri, yakin bahwa bisa.
Meningkat dari pokok utang itu sendiri.
Dan kami pun begini Mbak, yang saat ini kita juga sedang melakukan sesuatu yang intens pengawasan.
Sebenarnya bagaimana memandang dan juga melihat prospek perdamaian terjadi di Ukraina dan Rusia?
Ke mana-mana, aduh jadi iri, pingin ikut rasanya.
Dalam bisnis itu ada satu aspek penting yang kita sebut dengan istilah diferensiasi kan.
Sering nggak sih, Ci, kejadian anjing disiksa seperti itu di Indonesia?
Exactly. Nah, Mas Anggi, kalau berbicara tentang pendakian gunung yang Mas Anggi lakukan, hingga saat ini sudah berapa gunung, Mas, yang berhasil didaki oleh Mas Anggi sendiri?
Kepada almarhum Ananda Emil.
Kalau masalah kayak mereka lebih what is it called, professional atau mereka lebih namanya ngikutin peraturan.
Tahun lalu memang lebih mengagetkan ya, karena semua ibadah jadinya hampir tidak ada.
Ada beberapa langkah yang dilakukan oleh Bapak Mentan dan itu sudah disampaikan di media.
Sama mungkin kita bisa masukin anak-anakan muda Indo kali.
Dan tentunya kita dari dulu juga karena ketua umumnya adalah perempuan.
Aku nggak ngerti bahasa Italia sama sekali. Aku bener-bener yang kayak cuma tahu ciao, buongiorno, pizza, pasta, gelato, udah itu doang.
Perang itu mudah diawali, tapi sulit diakhiri. Begitu.
Ini kan Prabowo Gibran kan visi utamanya.
2013 lalu.
Kadang-kadang ya konsumen itu kan beda-beda.
Apakah sebenarnya masyarakat di sana juga punya makanan khusus begitu?
Ada juga beberapa jenis foliosa atau karang bunga.
Jadi di dalam hal konten tersebut.
Sehingga pelayanan kegiatan mereka selama di Bali itu dipersiapkan jasa transportasi.
Pak SBY, tadi kita sudah berbicara mengenai kondisi dunia secara umum.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.
Saya masih kebanyakan lokal.
Karena sekali lagi kita tidak pragmatis.
Karena semua pemain tuh punya takdirnya masing-masing.
Festival tahunan yang terselenggara ialah Binaraga Jebor.
Persiapan jaket-jaket tebal juga. Jadi itu sih.
Lalu restoran Indonesia di Seoul, di wilayah metropolitan Seoul.
Di samping ada mubaligh-mubaligh yang betul-betul berprofesi sebagai mubaligh yang datang dari Timur Tengah ke Sungai.
Selain jadi kayak gegar budaya beneran gitu. Ini ada banyak bule gitu, ada orang-orang aneh.
Untuk membiayai APBN yang fleksibel tersebut.
Pihak rental pun memastikan bahwa seluruh barang dalam kondisi baik dan bersih.
Ini juga warna itu penting.
Yang religius bergabung ada di P3.
Jadi kita bisa membedakan itu menjadi hiburan atau menjadi informasi adalah ketika.
Nah, berkaca dari kecelakaan yang terjadi pada saat arus mudik kemarin.
Nah, ini proses pengeringannya berapa lama dan emang wanginya tuh kayak teh ya, Pak ya? Ya.
Pemerintah punya undang-undang sebagai payung hukum untuk supporter.
Jadi pressure banget, tapi akhirnya dia bisa menyelesaikan tugasnya dengan baik.
Kegiatan memainkan alat musik dari genting telah dipraktikan di sekolah tersebut sejak 2012.
Itu pengamatan saya dan saya setuju dengan yang Mbak Caca sampaikan tadi.
Angkot di Kota Denpasar keberadaannya kini hanya dapat ditemui di sekitar pasar-pasar tradisional.
Gimana keseruan dua olahraga tadi?
Banyak faktor risiko unik yang berkontribusi pada tingkat tenggelam.
Tidak menjelaskan aturan pelaksanaan pengamanan untuk sesuai dengan aturan FIFA begitu.
Betapa tidak misalnya pertandingan sepak bola tidak boleh disaksikan oleh salah satu supporter.
Nah, maka saya punya tempat yang pas buat kamu healing.
Belum lagi kemarin kita lihat juga Pak Prabowo itu mengapresiasi ya.
Punya guard-guard yang.
Tapi saat kita buka puasa dan sholat.
Pengamat transportasi Universitas Udayana menjelaskan faktor kemudahan memiliki kendaraan pribadi serta keberadaan angkutan sewa yang murah dan lebih nyaman membuat angkot sulit berkompetisi.
Waktu terjadi atau eskalasi konflik antara Israel dengan Iran.
Ya, ini adalah pengabdian.
Nah, kemudian yang sudah digadang-gadang oleh partai-partai politik lain yang bergabung dalam koalisi lain ya juga mengemuka nama-nama yang lain.
Tifa adalah alat musik khas Indonesia bagian timur, khususnya Kepulauan Maluku dan Papua.
Destinasi wisata sejarah yang saya kunjungi berikutnya adalah Rumah Pengasingan Bung Hatta.
Dan ini saya kira juga kalau di dalam politik ya.
Tapi berkaca Pak, pada pengalaman tahun lalu masih banyak perusahaan yang belum membayar THR.
Berbahaya juga begitu. Kemudian yang kedua adalah, nah kalau orang itu ingin mengobati validasi.
Dari Lithuania di timnas juga ada.
Oke, Ibu, kalau misalnya soal Pertamina tadi sendiri.
Di mana ini adalah merupakan keresahan warga yang kami salurkan.
Kayaknya mereka udah biasa banget dan.
Bersama 11 etnis Rohingya lainnya yang kini berstatus saksi.
Semakin jelas bahwa kemudian ini kayak salah satu titik kuat gitu ya, titik kuat.
Seumur hidup dan 20 tahun penjara. Pasal ini juga dikenakan kepada Ferdy Sambo dan Brigadir Ricky Rizal. Komisi Pemilihan Umum KPU mengembalikan berkas 16 partai politik.
Nah, sekarang ini sudah mendekat ya. Mungkin tinggal sekitar mungkin ya sekitar ya.
Ketika telah dipastikan tidak ada denyut nadi maupun nafas yang terdeteksi.
Nanti akan muncul di layar Anda bahwa ada barcode yang akan disertakan.
Akhirnya, oh dari jarak sekian kok nggak masuk ya.
Dalam hal ini Kementerian Perhubungan, Kepolisian.
Level tertentu atau bekerja di bidang yang tidak biasa gitu ya.
Sebetulnya dia adalah puncak-puncak gunung.
Menurut ahli gizi, kerang merupakan salah satu jenis makanan yang memiliki kandungan protein yang tinggi.
Setelah berkeliling untuk melihat-lihat hasil karya para penjahit di sini, saya memutuskan untuk menggunakan jasa salah satu penjahit jas pria yang cukup legendaris.
Oke, berarti kita bikin salad. Kita butuh apa aja nih, Chef, untuk bikin salad ini?
Kayaknya kamu bisa tawarkan genteng kamu ke tempat yang lebih jauh.
Arya Dita Utama, Septiadi Pradana, Jakarta.
Ia jatuh cinta pada potongan demi potongan penciptaan keris.
Yang kelima itu untuk yang hitam, untuk melindungi dari hal-hal yang jelek gitu, Mas.
Tapi siangnya bisa sampai 19 derajat.
Jadi harapannya ya Bajenta ini.
Tentunya dengan mencicipi kuliner yang tersedia di sini.
Kalau untuk penggantinya siapa, Pak? Penggantinya, Pak?
Nah, ada juga loh selain kapal, pesawat udara.
Sayangnya pemilik Tesla ini kembali memposting bahwa tweet itu cuma lelucon.
Seiring pembaruan stok inventory.
Jadi malam tuh tidurnya enak, lebih enak.
Pada dasarnya kita untuk cara bermain.
Nah, serunya ke Pulau Merbeh, Mbak Desi lihat, apabila sedang surut, itu ada
Koordinator PMK misalnya.
Pertama, tidak langsung masuk pada hari.
Mendukung pergerakan kami dalam mengolah tanah supaya lebih bermartabat dibandingkan dengan kampung yang lain.
Akhirnya, Arinda memulai bisnis rental peralatan.
Nah, tapi di sisi lain ada yang spesial dari tempat kami, akhirnya kami itu decide untuk tidak membuka cabang lagi.
Kita membuat beberapa tempat kita mendatang bisa mengarah di atas dia juga menjadi.
Lalu kami merasa ini buntu gitu ya.
Meski begitu, kerang juga berbahaya jika dikonsumsi secara berlebihan.
Nah, di situ baru aku ngerasa kayak, wah, aku udah mulai ketinggalan nih.
Dan Anda nih bagi yang DPTB dihimbau untuk datang pada pukul 11 siang, tidak pada pukul 7, karena pukul 7 ini khusus bagi Anda yang berkategori sebagai DPT.
Ibaratnya air putih itu lebih banyak gunanya.
Aku ada kewajiban tanggung jawab untuk tim juga.
Ketika menciptakan Metkayina, klan Laut Na'vi yang ditampilkan dalam Avatar: The Way of Water.
Tapi kita sudah mengetahui beberapa poin terkait dengan pengungsi Rohingya yang berada di Pidie Aceh saat ini ditampung di penampungan sementara.
Kemudian carilah tongkat kayu kering atau barang-barang yang sifatnya isolator.
Dalam satu piring terdapat lauk telur ayam,
Ada juga beberapa jenis foliosa atau karang bunga yang berada di kedalaman 3 sampai 5 meter.
Nah, itulah problemnya adalah kasus Solihin dan juga Sopian sampai sekarang tidak ada yang bertanggung jawab sama sekali.
Empu kebanyakan kita temukan dari sumber prasasti.
Sebab pertunjukan ini hanya diadakan setiap Sabtu dan Minggu.
Di rumah inilah Bung Hatta pernah tinggal saat menjalani hukuman sebagai tahanan politik kolonial Belanda selama 6 tahun.
Ada beberapa sektor yang seperti rokok yang sudah lama tidak disukai investor, kita lihat adanya perbaikan dari sisi fundamental.
Kalau nggak ada langganan yang minta langsung dari kita.
Dari sisi kitanya sendiri, dari perempuan itu sendiri.
Indonesia diberkati kekayaan laut yang melimpah.
Penambahan terbanyak tercatat pada 17 Februari, yaitu 8.977 kasus.
Itu dengan data model perakiraan suhu itu paling tidak ya maksimal kemungkinan tahun 2025 akan habis.
Sekitar 15%-nya berada di Bandung.
Agar menghasilkan perhatian yang akhirnya mendatangkan keuntungan.
Masih didapatkan nggak praktek-praktek itu?
Tapi kalau dari awalnya kita sendiri nggak yakin, kita nge-lock gitu, ah.
Karena PT Liga tidak mengindahkan saran dari Polres yang menginginkan ataupun menyarankan agar pertandingan ini dilaksanakan sore hari.
Saya juga nggak bisa nih, karena udah kebiasaan.
Menjelaskan ini lebih rinci, lebih detail.
Sedangkan untuk khusus anjingnya itu bisa diikat atau dikandangkan jika itu memiliki pemiliknya, sehingga kita melihat apakah anjing itu pembawa rabies.
Jenis surat suara yang akan Anda coblos di 14 Februari mendatang.
Tidak hanya itu, lapisan kriosfer juga mampu menyimpan dan melumpuhkan berbagai jenis bakteri.
Bukan sebaliknya. Ini menurut pandangan saya.
Iya sih, ya itu tergantung asumsi ya.
Windu mengingatkan agar kita tetap disiplin.
Aku thank God datang dari keluarga yang lumayan yang bisa ngebantu biayain aku untuk pergi ke sana.
Kita tetap bakal ada latihan fisik 2 kali seminggu.
Lokasi ini merupakan salah satu area terbuka hijau yang belakangan banyak bermunculan di Jakarta.
Seperti Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyebut bahwa bentang alam yang menginspirasi itu adalah Labuan Bajo.
Apakah mereka mempunyai trauma.
Ada juga beberapa ibu-ibu tadi tiap bulannya cuma nunggu ini gitu.
Dan saya pikir itu juga perlu kita menjadi perhatian kita.
Karena ketemu banyak orang kan, tamu tuh datang berbeda-beda, kita belajar karakternya.
Dimulai dari bagaimana cara bawah ini dibangun, Mbak. Sama sekali tidak menggunakan alat berat, memastikan bahwa pencemaran sangat tidak ada, dari itu manajemen sampahnya.
Merekalah yang diundang untuk hadir.
Karena dia punya tiketnya terjangkau.
Sudah di atas 30%.
Jadi pertama kali aku ikut timnas senior tuh aku umur 15 tahun.
Jadi alternatifnya yaitu kita memanfaatkan media sosial seperti itu.
Nah, alhamdulillah pas AFC U16 itu dipercaya malah jadi kaptennya saat itu aku senang banget.
Kayak misalnya dapetnya di Portugal, ya udah aku pindah ke Portugal nggak masalah.
Nama cornhole ternyata juga memiliki sejarahnya sendiri.
Namun secara sederhana, Metaverse adalah sebuah ekosistem yang menggabungkan teknologi virtual reality, augmented reality, dan juga kecerdasan buatan.
Melihatnya? Ya, ini kita bicara di apa namanya dalam aspek moral ya gitu. Nah, memang ini juga salah
Ini lebih konsentrasi, kita mengatur konsentrasi bagaimana kita melempar, akurasinya pas, tekniknya tepat.
Dia mesti orang yang luar biasa, hebat, kaya begitu ya.
Saya ibu rumah tangga, terus deh kayak gitu saya kena PHK juga waktu itu akibat corona ya.
Udah harus di lapangan untuk latihan teknis.
Bisa Anda sedikit jabarkan fundamental.
Butuh tenaga yang cukup fit.
Di mana biasanya keuntungan yang diperoleh hanya sekitar 200 hingga 300 ribu.
Dan itu kan sering kali terjadi kalau menteri misalnya tugas luar negeri ada interim.

Ini selain faktor keuntungan, faktor apa sih sebetulnya yang menjadi pertimbangan dari panpel ini?
Nah, pengobatan akan ke pasien.
Atau ngelihat langsung orang yang kena serangan jantung.
Dan mengatasi masalah seperti penipuan, ketidakadilan, dan penyampaian layanan yang lambat.
Dan pastinya bikin kita betah lama-lama buat di sini.
Jadi saran saya adalah untuk yang ini ya, sepak bola dihentikan sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Saya lagi buka puasa sama teman.
Menggunakan peralatan modern berupa bor elektrik, satu persatu warangka kayu ini dilubangi sesuai dengan bentuk keris.
Besok pagi dia besok sore ngambil uangnya kalau sudah laku dijual sama ibu.
Orang Italia tuh kan katanya orang-orang yang santai, hampir mirip-mirip lah sama karakteristik orang Indonesia.
Pertanda es abadi Indonesia terus mencair.
Pasalnya, jika ada parpol yang tidak memenuhi kuota itu, maka bisa didiskualifikasi.
Kondisi pemanasan global dan perubahan iklim menyebabkan tidak ada upaya yang bisa dilakukan untuk mencegah es abadi Indonesia meleleh dan punah.
Pokoknya buat teman-teman semua yang ngedengerin sampai akhir ini.
Tapi kan ikut kena juga, bapaknya kan tinggal di situ juga.
Sangat buruk ya, maksudnya sudah sangat tinggi tensinya.
Oke. Cipimping di sini ada 870 anjing.
Awalnya, Desa Aeng Tong Tong lebih dikenal karena sejumlah tokohnya merupakan perawat pusaka-pusaka raja dan keraton.
Itu kita lakukan edukasi-edukasi atau literasi literasi kepada masyarakat.
Melihat salju abadi Indonesia sekali lagi.
Di timnas tuh aku cuma jadi center back doang.
Sejak kami masuk dari pintu tol Banyudono,
Menjadi belajar kelas daring.
Tetapi ada untuk cukup-cukup makan lah.
Limbah air rebusan kedelai dan kulit ari kedelai dimanfaatkan untuk pakan dan penggemukan sapi.
Cuma mungkin ada beberapa yang tolak atau ada beberapa yang gak memungkinkan untuk ngelakuin itu.
Untuk mengawal visi misi pemerintahnya di ujung ya, di akhir pemerintahnya periode ini gitu loh.
Itulah saya mengerti kalau banyak yang skeptis.
Dua negara, hanya satu negara.
Awalnya tuh aku cuma mikir di kepala aku, oh aku cuma pengen buat dapet beasiswa aja ke sekolah di Amerika kayak di mana.
Es yang berada di pegunungan itu pada akhirnya akan turun ke sungai dan sebagainya, pada akhirnya akan menuju laut.
Aksi yang dilakukan oleh seluruh masyarakat dunia.
Mereka datang buka puasa di sana lalu sholat.
Senang sih, udah lama karena udah setahun lebih kan ya nggak ada kayak gini. Jadi seneng aja sih baru ngelihat lagi. Ya senang karena baru ngeliat lagi.
Kita menuju ke istana terlebih dahulu.
Ini kemudian dampaknya ternyata eksesif.
Kita sama sama kawal dan lihat bagaimana prosesnya nanti ya.
Bahkan kemajuan Indonesia diharapkan dapat membuat kapal motor dan mesin cepat buatannya sendiri di masa depan.
Ini pasti menginspirasi nggak cuma untuk pesepak bola wanita.
Adalah kabupaten penghasil batu bara di Indonesia.
I can watch the series yang aku mau nonton.
Saya tuh bangga sekali jadi perempuan, bangga lagi sebagai seorang ibu.
Kita ke informasi lain, armada bus listrik Damri Trans Semanggi Surabaya resmi beroperasi.
Dan tetap harus menjaga protokol kesehatan tentunya.
Antara misalnya komunitas Muslim Indonesia dengan Asia Tenggara lain.
Yang dimilikinya sebagai sosok yang bekerja di lembaga eksekutif.
Untuk saat ini pengisian bahan bakarnya masih mencukupi semua.
Ya sesekali juga sempat ziarah juga sih gitu ya.
Dari pemanasan global ini.
Jadi setiap hari makan tutup oncom atau gimana?
Baik itu hukum sepak bola maupun hukum positif.
Artinya itu juga bagian dari bagaimana.
Tapi juga pesepak bola pria yang ada di Indonesia.
Iseng bikin sate Padang sendiri ya.
Dan nanti kita akan pantau terus pada saat nanti akan memasuki gelombang kedua di 30 April dan 1 Mei.
Kalau itu kita lakukan secara berkolaborasi, bersinergi, terintegrasi.
Terakhir, melalui Jatiwangi Art Factory.
Karena memang pada saat itu adalah sudah berdasarkan kajian.
Dan dua orang gagal karena tak lolos cek kesehatan.
Pemerintah kemarin sudah cukup.
Arus Korea pop culture ini sudah mendunia.
Melawan kolonialisme Belanda di Batavia kala itu.
Oleh karena itu ini betul-betul new environment dari sisi geopolitik.
Yang telah tercoreng sejak adanya putusan terkait batas usia minimal capres-cawapres.
Kabid Humas Polda Bali, Kombes Pol Sateke Bayu atas penjelasannya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sebagai kepala keluarga ditahan, kamu bisa makan nggak sih? Kamu kerja nggak? Bisa cari uang nggak?
Jadi orang dewasanya juga bantu anak-anak.
Cuma kurang diberi kesempatan aja, kembali lagi ya.
Mungkin boleh jadi ada pemerintah perlu intervensi terkait hal ini.
Ya, untuk pemilik rental memang sekarang ini sudah kita beri himbauan.
dalam penanganan arus dan arus balik.
Nah, ketujuh adalah pamor.
Ia tidak memiliki pengetahuan tentang berenang atau keamanan air.
Jadi kita harus menjadi mentor bagi tim kita yang bisa mengarahkan, menjelaskan, men-challenge.
Yang mundur sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Jadi naik transportasi umum dengan kendaraan dengan sumber listrik ya Pak.
Jadi memang itu lebih ke untuk fungsional dan kita tidak pernah berpikir itu akan menjadi such an iconic jetty untuk Pulau Bawah.
Terus kalau yang suka pedas bisa dicampur sambal.
Tapi kita menonton Liga Inggris sekarang, kita seperti nonton bioskop. Bagaimana sepak bola di Inggris itu hiburan gitu.
Kalau memang ada yang perlu diisi misalnya kompetensinya.

Ya kan? Iya cuy. Ya kan? Ketutup Tino.
Apakah anjing itu memang terkena rabies atau tidak.
Baik, terima kasih Ibu. Kita masih akan nyicip-nyicip lagi nih untuk oncomnya. Kita coba ya.
Ini macet macet versi Anambas sih kayak gini.
Kami pun di Kementerian Ketenagakerjaan.
Dan dengan keberadaan resort itu.
Us good swimming skills. It's amazing.
Supaya si bangunan itu nggak melanggar peraturan yang berlaku di kavling tersebut.
Meski berkali-kali mengajukan kredit ke bank,
Tapi bedanya, di atas gawang dipasang target yang menjadi sasaran untuk mencetak angka.
Kalau digigit, renyah.
Yang atas itu yang diambil saat flyover bulan Februari 2000.
Kita bisa bertanya langsung sekaligus teknisnya ke Bapak Heru Warsono selaku General Manager dari Damri Surabaya.
Selama kita yang diberikan penyajian tidak memberikan tanda.
Banget, cuma ya untuk nge-cover seorang.
Cuma mungkin banyak yang nutupin fakta itu karena mereka kayak, oh, takut.
Kemudian mereka mencoba untuk bermain mata, mencoba untuk bernegosiasi supaya tidak membayarkan THR secara full begitu.
Memberikan solusi untuk masalah-masalah kayak gini.
Air mendidih itu sekitar 3 menitan.
Kepadatan memang diprediksi nanti ketika arus balik pada tanggal 6, 7, atau 8.
Begini, dulu setelah berakhirnya Perang Dunia Kedua, kita masuk dalam Perang Dingin.
Pada lubang ini dipasang paralon PVC masing-masing sepanjang 2 meter.
Dan yang di belakangnya itu Pak Dorojatun Kuncoro Yakti itu adalah
Subsektor aplikasi dan game menjadi satu-satunya.
Karena gimana ya? Turnamen bagus.
Tidak ada lagi serangan balas dari Iran, serangan balas dari Israel, dibalas lagi oleh Iran, sampai kapan?
Itu Israel berhadapan dengan tiga negara Arab.
Atau tantangan yang dihadapi di dalam lingkup kementerian.
Siapa saja yang ketahuan membuat keris akan ditangkap, bahkan dibunuh.
Kalau berdasarkan pengamatan dari Jasa Marga, apakah kita sudah melewati puncak arus balik?
Kalau misalnya online kan bukan hanya anak-anak dari Cakung yang bisa ikut.
I'm the type of person yang aku nggak mau peduli gitu.
Perang dingin itu dunia dibelah dua. Blok Barat dipimpin Amerika Serikat, Blok Timur dipimpin Uni Soviet dulu.
Dan dapat memahami serta mewujudkan rumah idamanmu sesuai harapan. Karmel Mursalim, Arif Yunan.
Membawa form C, membawa model A, membawa suket, dan juga KTP elektronik Anda.
Karena Torean itu julukannya.
Kianumia, dan saya rasa ini bisa.
Hari Rebu atau hari Kamis ini kita lihat perkembangannya dalam 1-2 hari ke depan ya.
Dengan kisaran ini, perseroan berpotensi meraih dana segar senilai 160 miliar rupiah.
Sekarang kita masuk tatanan yang baru yang memunculkan kutub-kutub baru.
Terkait persoalan harga pangan yang tinggi, Bank Dunia juga menyebut Indonesia menghadapi tantangan dari sisi keterjangkauan bahan pangan dan kecukupan gizi.
Karena kita tahu bahwa seorang perempuan walaupun harus berkarir.
Aku setiap pagi maybe 100 kali aku bakal crossing ke dalam, crossing ke dalam, crossing ke dalam.
Di masa-masa di militer ya, kemudian juga di era pemerintahan Pak Jokowi juga gitu loh.
Beberapa foto satelit image yang kita kumpulkan dari beberapa satelit dari Amerika dan Eropa.
Sedangkan yang di sebelah Hadi Cahyanto adalah istri.
Waktu adalah relatif, begitulah kata orang-orang yang arif.
Bahkan dari bulan Mei sampai dengan saat ini menunjukkan tingkat gigitan anjing yang meninggi dan cukup signifikan.
Kuat posisinya di kawasan, baik Iran maupun Israel.
Sementara terendah Partai Umat dengan persentase 29,73%.
Ini ada lagi minuman yang bahan dasarnya tidak ada di kota Surabaya.
Nah, tea specialist akan terus-menerus menuangkan teh ke cangkir ini.
Sidang dilanjutkan kembali tanpa saksi AR.
Dahulu tradisi tersebut dilakukan untuk menjamu para samurai.
Lalu apa yang harus dilakukan oleh warga pada saat kemungkinan digigit oleh anjing itu terjadi, Pak?
Yang waktunya kita tidak tahu, itu tergantung dari FIFA ya.
Aku kayak, udah gitu aku puasa. Oh my God, aku baru ingat aku puasa.
Kami bekerja sama dengan beberapa instansi.
Atau melihat Kampung Bustaman yang dikenal sebagai Kampung Jagal.
Selain bisa menikmati pertunjukan air mancur, pengunjung juga dapat mengisi perut dengan beragam kuliner yang dijajakan pedagang kaki lima.
Jadi paginya sekolah, pulang sekolah diajari membuat tempe.
Nah, Yayasan Anambas memiliki satu program namanya Digital English Club. Digital English Club. I know. Ini sudah ada WiFi. Sudah ada WiFi.
Tetangga itu tidak nyaman.
Menjelaskan, keterwakilan perempuan 30% merupakan hal yang penting.
Baik juga, alhamdulillah, luar biasa Ibu. Terima kasih sudah meluangkan waktunya untuk bersama saya di Table Talk kali ini.
Menjaga dan melestarikan kampung tua seperti Kampung Bustaman tidaklah mudah.
Saat ini baru ada satu puskesmas pembantu atau pondok bersalin di setiap desa.
Seakan Tugu Monas hidup penuh dengan warna-warni tayangan bertemakan kota Jakarta.
Berarti kita bisa optimis Liga 1 tahun depan paling.
Jadi memang kita tidak punya lagi yang namanya salju abadi.
Dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia,
Maka secara spontan masyarakat itu membantu mereka secara bergotong royong.
Kita juga membantu pemerintahan Palestina.
Dan di subholding juga ada direksi perempuan yang di BOD minus one itu juga kita jaga.
Tinjauan ini juga berupaya mengatasi masalah kekurangan tenaga kerja.
Karena memang terumbu karang itu terbentuk dari zat-zat kapur itu.
Nah, yang penting diperhatikan apa aja sih, Kak?
Nah, salah satunya dengan nanti penanaman dari bibit-bibit yang dikumpulkan dari pasien Bajenta ini.
Oke, Pak Bayu, bagaimana dengan pemilik rental kendaraan? Apakah ikut diberikan sanksi?
Beberapa pemain tuh sering gojek ke hotel.
And ternyata setelah dilihat lagi kayak.
Dia OOTD pakai celana agak mirip boxer sih sebenarnya.
Ada jenderal yang tewas.
Setiap orang ada masanya.
Tetapi kalau membawa dampak buruk bagi kawasan dan bagi dunia, sebaiknya tidak diulangi lagi dan tidak terjadi lagi.
Dengan didegradasi ke Liga 3, supporter-supporter lain yang akan melakukan misalnya aksi serupa.
Sebesar itu di sepanjang dia traveling di Indonesia.
The boat and start to concentrate just.
Ini diakibatkan karena investor pada umumnya melihat wait and see terkait dengan perkembangan inflasi dan kebijakan bank sentral ke depan.
Sehingga pemerintah berusaha karena masih berdasar rasa kemanusiaan bersama dengan UNHCR dan IOM.
Kita punya komunitas game developers yang cukup kuat ya.
But it's really hard because the competition is really high and the
Bagaimana arsitek bisa mengakomodir pertama keinginan klien.
Sekian informasi dalam Flashback Podcast.
Nah, ini perusahaan-perusahaannya tentunya masing-masing daerah ini memiliki.
Kemudian pada saat pengembangan itu juga harus kita lihat juga.
Tetapi ketika menjadi sebuah pola untuk menangguk keuntungan,
Yang juga warga militer kakeknya juga.
Tim Liputan CNN Indonesia. Pasal 13 ayat 1.
Oh, ini ada tim di Liga 2 pengen trial kamu.
Nah, harusnya ini juga dicontoh oleh PSSI gitu kan.
Bayangkan kita berada pada posisi seperti itu dan kita melihat istri kita atau suami kita misalnya, anak kita gitu ya.
Kalau putih untuk kesucian.
Akhirnya setelah dibilang Coach Yopi kayak gitu, itu saat di mana aku putusin aku mau sampai profesional.
Ibu adalah ciptaan Allah yang paling mulia di hati saya.
Jadi memang ada juga banyak saudagar-saudagar dan juga pedagang.
Saya berpendapat Indonesia kita memang mesti peduli.
Nah, kalau kemudian dua hal ini sudah bisa dijamin dan tentunya dengan komitmen semua elemen bahwa tidak ada lagi korban nyawa di sepak bola.
Kamis siang, Sunarti sibuk memasak sayur untuk dijual di warung sederhana di bilangan Mampang Prapatan, Jakarta.
Jadi, belajar berenang sangat penting.
Dan seorang manusia yang selalu memuliakan manusia.
Belasan kendaraan rusak berat akibat kecelakaan ini.
Kita tuh dekat satu sama lain. Ada Putin, ada Bush, ada Obama, ada Hu Jintao,
Menemukan bahwa sistem dukungan disabilitas di Australia terlalu bergantung pada skema itu.
Dan juga message-nya langsung ini disampaikan juga ketika ada rapat-rapat gitu ya.
Jadi sebenarnya memang harus datangnya dari dalam diri sendiri sih.
Dan istilahnya kita coba untuk mengakomodir dari berbagai masukan masukan yang baik itu ibaratnya dari pengusaha.
Dan mengedukasi pasien di desa-desa.
Saya juga pengen kan hidup dari
Lebih sehat tentunya berhubungan dengan Ibu juga yang menjadi pimpinan tertinggi di perusahaan energi di Indonesia.
Seperti talas jenis Colocasia hybrid atau Parao Mask.
Bila dihitung-hitung, jika mesti membeli.
Tapi ini Ibu datangnya sama anak-anak, ini dari mana nih, Bu?
Oleh karena itulah dunia banyak yang mendukung perjuangan gigih Palestina untuk mendapatkan kedaulatan sebagai negara merdeka.
Tambahkan jeruk nipis pada kuah.
Apa mungkin yang dirindukan dari Indonesia?
Wah, luar biasa ini ya. Kita langsung sapa, selamat pagi Mas Anggi.
Kalau belum, berarti Anda harus menyimpan daging-daging tersebut dengan tepat.
Di kuarter pertama cuma beda kalau nggak salah 3 poin.
Kayak siapa sih pemain itu?
Mungkin ini juga menjadi catatan tersendiri dari.
Untuk mengonsumsi stevia tetap harus dibatasi ya.
di atas rata-rata temannya cukup baik lah.
Sikap represif ditunjukkan penjajah, baik di masa Belanda maupun Jepang.
Tetapi itu kan bagi mereka yang menggunakan travel agent.
Diaplikasikan ke dalam bentuk bangunan masjid ini.
Jadi saya kira penunjukan Pak Hadi Cahyanto ini ya masuk akal gitu.
Sampai Cristiano Ronaldo aja nggak pernah misalnya makan coklat.
Bahwa dia punya kelebihan apa dan apa yang perlu di-improve.
Tetapi secara keseluruhan dari penyelenggara harus kita lihat dan kita harus evaluasi secara serius.
Jadi pada awalnya di Desember 22.
ketika pengantin datang itulah saat sulistiono hampir menemui hajatan pernikahan
Namun pada banyak kasus yang ia dampingi, sering kali korban menghadapi pertanyaan-pertanyaan yang menjatuhkan moralnya.
Aku juga research tentang cedera ACL.
Ya istilahnya ya buat debut dia. Kalau gue.
Jadi sebenarnya tari sawat ini kalau diiringi dengan musik sawat.
Berjarak hanya 5 menit berjalan kaki dari museum.
Antrean yang panjang membuat pelanggannya harus memesan jauh-jauh hari untuk bisa mendapatkan pisau buatan mereka.
Agar kuota itu bisa terpenuhi dengan tetap menjaga semua prosedur.
Yang saya sebutkan tadi contohnya.
Ya nanti berlaku istilahnya aturan.
Namun ia mengatakan dukungan yang diterima putra-putranya telah mengubah hidup mereka.
Cuma modal jogging doang selama di sana.
Sebelum COVID, ketika pembelajaran daring dimulai, mereka sudah terbiasa. Karena udah duluan. Zoom Zoom dan lain.
Lalu jadi gagah di ranjang.
Yang melibatkan pemerintah, polisi, PSSI, LIB, lembaga-lembaga hukum misalnya ILBHI, Komnas HAM, bahkan LSM-LSM yang terkait sepak bola yang punya independensi.
Sampai 30% rasanya mungkin karena masih kalau lihat banyak program yang harus
Salad yang tadi udah kita buat ya.
Terima kasih Mbak Lulu sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today hari ini. Ya, sama-sama.
Karena kita dengan membantu mereka, itu kan juga sebetulnya mereka akan membantu kita mencapai tujuan yang sudah kita canangkan.
Keris dengan warangkanya itu ibarat suami dengan istrinya.
Kemudian penyakit-penyakit diare.
Kini, orang-orang lebih sering menyebut.
Total 86 supporter sepak bola meninggal hanya karena menonton sepak bola.
Kok ini terus-menerus kayak di skenario.
Terus tensinya juga untuk si lantai 2 nggak boleh berisik.
Menurut budayawan Sumenep, Abdurrahman Sasradiningrat, keris ageman atau pusaka harus memiliki 7 kategori.
Dan saya kira interaksi antara Mas Ahaye dengan Pak Jokowi itu juga bukan kemarin-kemarin saja kan.
Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Membaktikan hidup guna kepentingan perikemanusiaan.
Namanya adalah prawn avocado salad.
Jauh lebih lama daripada RI ini.
Jadi cukup dengan mengikat dengan kepada buoy tersebut sudah aman.
Dari segi government yang mendukung.
Gapura naga dan aneka ornamen ala pecinan lainnya.
Kalau panas itu seperti apa dan.
Baik, terima kasih Mas Alvin Kobulsyah yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Jadi menteri kabinet Pak Jokowi.
Bisa PNS DKI, ya. Tapi si
Mungkin ketika pulau ini juga istilahnya menjadi gunung, gunungnya menjadi pulau.
Terakhir saya ke sana masih tutup.
Ngerti gak sih? Jadi minutes play si center di timnas tuh sama kayak playmaker di timnas Indonesia kalau sepak bola.
Kondisinya kondusif walau ada yang ramai lancar.
Baik sabun deterjen atau sabun apa pun pada air yang mengalir selama kurang lebih 15 menit.
Jadi secara total jumlah pengungsi yang ada di Kabupaten Pidie Aceh itu sejumlah 721 orang pengungsi.
Untuk mengeliminasi kandungan besi dan mangan yang korosif. Air bersih kita. Ini adalah tandon pertama.
Hanya saja bolanya lebih besar.
Kalau malam-malam dijemput orang, kalau ada yang emergensi.
Pas lagi di paruh babak, kayak setengah babak tuh.
Nggak boleh bermain di tim nasional Indonesia.
Bagi wisatawan, rasa keripik tempe Sanan enak di lidah dan ramah di kantong.
Jadi di hampir seluruh kecamatan di Jatiwangi terlibat festival.
Jembatan-jembatan akan lebih banyak orang yang kemudian apa ya, tidak terkoneksi secara
ketertarikan itu juga lah yang mengantarkan dirinya menerima undangan untuk melanjutkan studi
Pamor akasa ket raket ngalahiraki daya suci daya.
Apabila ketemu, cari bantuan, minta orang yang membantu itu untuk menelpon petugas kesehatan ya.
Dengan menunggangi MK-MK tadi ya.
Menyajikan berbagai informasi dan pengalaman digital mengenai seluk-beluk batubara.
Memasukkan unsur genting atau tanah liat pada instrumen yang mereka gunakan untuk bermusik.
Apakah dengan bekerja sama politik dengan PDIP ini mampu mendongkrak elektoral dari P3?
Yang kedua tentu yang namanya di shelter kan populasi sebaiknya dikendalikan ya.
Apakah kemudian mereka tuh sadar bahwa praktik penjualan yang mereka lakukan itu tidak sesuai dengan undang-undang dan dilarang?
Cepet kan udah masih ada sebulan. Sebulan.
Juga sedang tidak banyak interaksi saat ini.
Apa saja tugas yang dijalankan sebagai Menteri ATR BPN.
Penjualan daging anjing ini masih bisa berlangsung?
Ada yang tipikal mainnya counter attack ada.
Maka pernyataan KLB ini akan kami teruskan.
Karena itu tadi, ini kalau kita puzzle tuh, kan masing-masing punya peran.
Di Seoul sendiri, saya sendiri belum ya.
Agar kita bisa mengenergizing tim kita gitu.
Jadi itu lebih tepat sasaran kalau menurut saya.
Sudah bergabung bersama Viko di klinik Bajenta sejak 2012.
Lalu balik ke Texas sekarang ya, ke San Antonio, Texas.
Terdapat rongga di setiap sisi es.
Ada beberapa kelengkapan jalan yang belum terpasang.
Dipakai untuk kepentingan-kepentingan yang produktif.
Jadi ya apa sih?
Cuman memang semenjak pandemi dan sudah ada level jaga jarak sosial.
Iconic fishtail jetty. Oke, jadi masih lurus sekitar berapa ratus meter lagi Ya, paling.
Salah satunya mantan Kepala Satreskrim Jakarta Selatan,
Yaitu penyakit-penyakit menular infeksius.
Bagi Indonesia dengan cara pelatihan.
Bisa sampai mengarah pada gangguan psikologis semacam itu. Oke, nah self esteem yang rendah ini juga kan.
Perjalanan JAV diakui Arief masih panjang.
Yang betul konflik teritorial.
Gue kalau ngeliat LeBron James kayak pakai jas, pakai Iya dong.
Itu poin pertama yang menurut saya dan kita sikapi bareng-bareng.
Air melalui tahap ultrafiltrasi untuk penjernihan.
Karena ngantuk membawa kendaraan usai menyaksikan pertandingan malam hari.
Itu ombak bisa mencapai 4 meter.
Opsi teknologi media digital dan game.
Yang sudah terpasang di sejumlah titik di desa mereka.
Dan di situ benar-benar merasa kayak pembuktian diri, bukan pembuktian diri, tapi pengen buktikan ke orang-orang.
Namun demikian, kami dari Badan Pangan Nasional selalu menyatakan bahwa.
Nah, inilah proses itu. Tetapi sekali lagi ya, bergabungnya PDI Perjuangan, P3 dengan PDI Perjuangan, dengan Hanura, kemudian Perindo, itu tidaklah bergabung dalam rangka untuk pragmatis.
Aku kayak, hah, itu masuk, aku kayak kaget juga.

Akselerasi angka positivitas di Jatim menurun sejak 9 Februari.
Itu terlihat bahwa ada bagian dari tiga es tersebut itu masih ada yang menyatu esnya.
Saya bilang profesi karena memang ini menjadi salah satu cita-cita banyak orang.
Ngalap berkah, mereka berkata bahwa ada istilah ngalap berkah, yaitu mendoakan juga para wali songo.
Kami berharap negara hadir di sini untuk melindungi warganya.
Tapi sebenarnya kalau melihat informasi pengungsi Rohingya ini tidak hanya mendarat di Pidi saja, Pak.
Karena mispersepsi masih banyak terjadi ternyata.
Antusiasme orang tua murid membeli perlengkapan sekolah bahkan hingga malam hari.
Kayak kalau aku tunjukin foto itu salad, protein kayak dada ayam, kayak ikan di grill. Ya, ikan. Ya.
Oke, terakhir Pak, terkait wacana larangan warga negara asing menyewa kendaraan bermotor di Bali.
Dan di level holding kan dari sekarang kan ada 7 ya.
Yakni melestarikan tradisi keluarga dan leluhurnya dulu.
Edukasi juga diberikan kepada anak anak sekolah dasar.
Pak Adi, kalau misalnya berarti kan tadi dari Pak Adi menjelaskan kepada kami bahwa ada sebagian yang memang anjing yang dipelihara, tapi juga ada yang liar.
Pulau Neira setiap pagi. Pelabuhan ini menjadi tempat singgah kapal motor dari Pulau
Udah gitu aku ke gym, udah gitu aku latihan malam lagi ada itu.
Karena di sini tidak hanya Syekh Maulana yang dimakamkan, juga keluarga-keluarga keraton.
Untuk mengenal potensi dari lingkungan sekitar.
Tantangannya adalah kita mendapatkan air yang bagus.
Namun demikian, dengan adanya optimisme.
Potensi meningkatnya sangat besar.
Spesifik, renyah, enak, gurih gitu.
Tetapi terjadi tindak pidana penyelundupan orang.
Telah menyelidiki penyebab kecelakaan.
Termasuk Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dan angka kematian bayi kita ada kurang lebih.
Menurut Sanamo, doa ini sekaligus meminta restu kepada Ki Kacang.
Tentu sudah melakukan evaluasi evaluasi.
Banjir mah gubernur dong, bro.
Sebuah pesawat yang diparkir di halaman rumah Heri Susanto.
Namun ketepatan waktu tiba tergantung kondisi angin dan gelombang laut.
Penyusutan es terjadi sangat cepat setiap tahun.
Dan saya percaya betul bahwa dari seni dampak perubahan itu tinggal para penggeraknya.
Jadi itu menjadi udah suatu tantangan tersendiri yang menurut saya banyak menariknya sih.
Tapi sekarang sudah di PLT-kan, PLT-nya Pak Menko PMK.
Keberadaan Pak Hadi sebagai Menko Polhukam itu posisi yang tidak terlalu ini ya, tidak terlalu aneh ya.
Walaupun kondisinya kalau kita secara logis dan akal sehat itu tidak benar.
Pilpres 2019, kemudian disusul juga Sandi Uno, ya, Sandiaga Uno.
Dan ada potensi sindikat pencurian anjing.
Indef mengingatkan ada banyak resiko yang muncul dengan terus bertambahnya utang.
And ya insya Allah seminggu 2 minggu lagi balik ke lapangan.
Dan ini bisa didapatkan dari Direktorat Korlantas Mabes Polri mendapatkan surat izin mengemudinya.
Tak sedikit yang mendokumentasikan dengan kamera telepon genggam.
Kemudian kita bergeser ke DPRD Provinsi Jakarta nanti yang akan Anda pilih.
Udah biasa dia. Sudah terbiasa. Ya. Nah, ini jumlah anak-anaknya dan siapa mereka dan animo antusias dari anak-anak ini selama ini seperti apa?
Anda kembali menyaksikan special interview bersama dengan Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Atau dari satu paslon pilpres.
Dan itu sekitar 1,5 jam.
Aku nggak tahu bakal main di mana.
Jadi ditambah 86 yang dulu, ditambah sekarang hampir 170, berarti sudah berapa itu?
Tanaman stevia disebut subur dan baik ditanam di lahan dengan ketinggian 1000 meter di atas permukaan laut.
Itu sangat membantu sekali masyarakat dengan adanya kegiatan-kegiatan rutin seperti itu.
Meski banyak kemiripan dengan basket dan futsal,
Baik itu pertanian, perdagangan, industri, perkebunan.
Sebagai pelaksana tugas Menteri Pemuda dan Olahraga.
Bisa ada 2 tahunan itu tim dibentuk.
Jadi dari sekitar melambatnya itu mulai tanggal 9. Ya, tanggal 9 Februari.
Oke, ya sama-sama. Selamat pagi.
Itu terjadi di semifinal FA Liga Inggris yang melibatkan Nottingham Forest melawan Liverpool.
Kalau defense sih maksud gue yang semuanya juga.
Sebuah pesawat militer Amerika Serikat yang membawa 23 marinir.
Festival tersebut berhasil menyedot perhatian 11.000 pengunjung pada 2018 lalu.
Yang melanjutkan dari apa yang diwariskan Pak Hadi Cahyanto ini. Gitu.
Sungai Seruyan yang membentang sepanjang 350 km dari Pegunungan Swaner di hulu hingga Laut Jawa di hilir.
Aku nggak bakal throw anyone under the bus.
Kalau kita nggak sempat masak gitu ya.
Naik 487 triliun rupiah dari posisi November 2022 yakni 7.554 triliun.
Dan ada juga malam mengakibatkan kemudian bentrokan supporter yang tidak bisa diantisipasi karena waktu orang istirahat karena lelah.
Salah satunya penonton berhak untuk mendapatkan pelayanan dalam menyaksikan pertandingan.
Yang sama juga ketika bus Rosalia Indah kecelakaan tunggal.
Ngerti gak? Jadi setiap liga itu selalu memberikan kesempatan kepada pemain asing, bukan kepada pemain lokal. Iya.
Cuma nggak ditunjukin aja ke media.
Jadi kita tidak ada masalah sih sejauh ini.
Padahal sebenarnya kita sama sama tahu bahwa di undang-undang sudah dilarang ya, tegas adanya di sana.
Menampilkan para atlet binaraga yang pesertanya wajib berasal dari pekerja pabrik genting.
Demikian menurut masyarakat, Bu Monika.
Begitu dia mengalami atau mendapat gigitan anjing, yang pertama adalah dia melakukan upaya pembersihan dengan menggunakan sabun.
Yang pakainya madu or something like that bisa.
Banyak permasalahan kesehatan yang dihadapi warga di kampung halamannya.
Tentunya kalau kita ngobrol table talk, ada makanan spesial yang akan hadir menemani kita. Gitu ya.
Jadi tiap Ramadan itu pasti pindah-pindah tempat ini.
Apakah situasi di tempat Anda melaporkan saat ini ramai sekali?
Selain itu, terdapat dua bagian arsitektur lain dari masjid yang juga memiliki makna filosofis yang kuat.
Minimal polisi itu pegang pentungan saja.
Karena UMKM di kita kan ada naik kelas nih.
Seperti kafe yang sudah ada sejak tahun 2012 di kawasan Jalan Braga, Kota Bandung.
Ada beragam jenis kerang dan olahannya yang disajikan salah satu restoran di Jakarta.
Namanya orang Indonesia, apa kabar itu kayak udah makan belum?
Pengennya ya udahlah nggak usah naik gas, tetap harganya segitu gitu. Kalau.
Jadi seringnya adalah.
Sama kayak di kota-kota Jakarta dan lain-lain ya.
Kalau aku nggak di lapangan bola, tidur.
Prastawa Rookie sebenarnya sebelumnya itu.
Aku ngomong ke tim, pede, jangan takut.
Ke desa-desa di sepanjang Sungai Seruyan.
Tadi sebelumnya ada Menteri Dahlil yang mengucapkan selamat kepada Hadi Tjahjanto.
Dalam Undang-Undang Lalu Lintas maupun Undang-Undang KUHP.
KKEP terus menggelar sidang etik para polisi.
Dengan dunia lain gitu. Lebih lanjut, Imron mengatakan setidaknya ada dua faktor yang
Meski hanya 1,53% dari jumlah 95.447 balita.
Atreli itu paling tidak bisa tidak sampai rusak.
Menariknya apa tuh, Bu? Kenapa Ibu sukanya justru yang didominasi oleh laki-laki begitu?
Untuk diperkenalkan kepada masyarakat di Jatiwangi.
Saya tidak berjualan hal seperti itu lagi.
Ketika Solo dihentikan secara formal di kenegaraan, itu yang rugi adalah pertanian.
Nah, ini kan trayeknya masih Purabaya, Sidoarjo ke Kenjeran Park ya Pak ya.
Perkembangannya cukup mengkhawatirkan di Timur Tengah, Eropa, dan juga Asia.
Sayangnya, staf khusus Kementerian Keuangan Yustinus Prastowo
Yang kita butuhkan sebetulnya bagaimana.
Tembok gitu kan. Tapi di sisi lain ya itu, kalau nggak hati-hati dan kita tidak berusaha membangun.
Agenda nasional ini digelar serentak pada Rabu nanti ya, 14 Februari 2024 dan ditetapkan sebagai libur nasional.
Jadi dananya masuk ke kas negara langsung, Pak?
Pada pertandingan yang berlangsung di Aquatic Sports Palace, Hanoi, Vietnam, Selasa malam.
Gratis atau bersubsidi, jadi sebaiknya hubungi pusat.
Hari ini dan besok diprediksi menjadi puncak arus balik Lebaran 2022.
Hingga adanya jeruji berjumlah 20 yang bermakna sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi kemarin sih kita udah ngechat ya.
Dan arahan Pak Presiden juga supaya saya bertakziah ke beberapa korban yang ada.
Edukasi tentang cara menurunkan kadar gula yang tinggi.
Kedua, kelayakan dari bus yang akan beroperasional.
Karena memang kita ketahui di jalan tol itu memang dilarang untuk kendaraan.
Di kelas ekonomi, ada kabin yang bisa Anda gunakan untuk tidur atau beristirahat.
Kemudian kita jadikan sebagai konten, kita publikasikan.
Menyerap ilmu dan juga ini tentunya bisa memberikan suasana baru.
Peserta afternoon tea lazimnya menggunakan pakaian formal atau tidak mengenakan kaos, sneakers, dan
Kadar besinya sangat tinggi.

Misalnya dalam KDRT pelakunya adalah laki-laki, maka kalau laki-laki
Ada mantra tersendiri saat mencabut keris dari warangkanya.
Berbuka puasa ataupun sahur.
Ya, jadi di gambar ini ada dua ya.
Dulu kita buka di Senopati tahun 2013, awalnya tuh cuma 3 kursi.
Ini saya kira ini juga bagian dari upaya memperkuat ya.
Sehingga tidak ada lagi keluhan terkait dengan ketersediaan dan harga yang naik.
Namun untuk pintu masuk tol sendiri belum selesai dibangun.
Tapi juga meskipun berpuasa disediakan berbagai fasilitas oleh kampusnya.
Atau lebih dikenal Pangeran Jayakarta II.
Sehingga subsidi pupuk juga diutamakan oleh pemerintah dalam hal ini Kementerian Pertanian.
Afternoon tea di Inggris lebih menjadi ajang mengajak orang berkumpul dan bercengkrama.
Mengapa di Pidi diterima, Pak, dan ditampung ini, Pak?
Jumlah pengunjung di saat akhir pekan tercatat mencapai 3.091 orang.
Pesan kita ini ideal barangkali.
Menteri NDIS Bill Shorten mengatakan kepada National Press Club.
Ya. 13, 15 satu lagi berarti.
Dan ini menjadi pelajaran besar buat sepak bola Indonesia.
Saya akan melanjutkan perjalanan dulu deh ke Monas.
Namun pertanyaan saya harus saya simpan terlebih dahulu, Pak.
Tapi thankfully dari itu.
Direktur Regident Korlantas Polri Brigjen Pol Yusri Yunus mengatakan pihaknya akan melibatkan stakeholder terkait untuk menentukan apakah menghilangkan rintangan zigzag atau mengubah kelengkungan rintangan. Data diperoleh dari pedoman kepada para masyarakat agar dapat memahami
Eits, tapi jangan berlebihan ya.
Sehingga Majalengka sebagai kota terakota semakin dikenal luas.
Komisi ini dibentuk pada bulan Juli 2000.
Masalah kan perempuan tuh dia multitasking ya.
Nasi petis atau nasi campur.
Jika itu dilanggar, diyakini keris tersebut tak akan bertuah.
Pertama di waktu saya pindah dari Indonesia.
Karena kita semua yakin bahwa inclusivity memberikan warna yang lebih.
Dalam Table Talk kali ini, saya akan berbincang lebih banyak kiprah beliau menakodai perusahaan energi yang konon.
Setelah mengental seperti madu, air dibuang dan kedelai dicuci.
Dan aku inget banget di airport waktu itu sebelum ke Palembang paling pertama kali.
Under lockdown. So if you remember what that was like, that was what it was like.
Timnas Indonesia kadang kita bagus megang bolanya.
Jadi nggak perlu bingung-bingung lagi kan kalau misalnya ada masalah dengan busana kita.
Ini memang rasanya asam sekali dan menyegarkan.
Yakni 50 gram per hari yang setara dengan 4 sendok makan orang dewasa.
Bahkan dalam pemilu 2019 sekitar periode 18-19 itu kan juga terjadi interaksi juga sebelumnya gitu, 5 tahun lalu kan gitu.
Cuma ya pelajaran buat Abraham.
Nah, bagaimana menghindarkan menghadirkan dark entertainment tadi seperti yang Pak Firman sampaikan.
Dan dijatuhi sanksi berupa penempatan khusus, mutasi, serta pemecatan.
Cerita rakyat tentang tokoh-tokoh tadi memiliki benang merah.
Itu ya merupakan bagian dari representatif ya, bagian dari generasi generasi ke generasi para tokoh-tokoh itu semuanya.
Padahal baru berapa minggu lalu aku tuh liputan ini yang kompetisinya Jarum buat U10 itu. Iya, perasaan baru ya.
2016. Ya, ini kan sudah berapa tahun lebih.
Dan juga kita di sini banyak banget ketemu orang yang berbeda-beda latar belakang.
Dan yang pasti ini nih, buah-buahnya, lihat nih, buah-buahnya menggiurkan.
Tapi di Itali fisionya kurang benar.
Nah, bagaimana? Apakah Anda tertarik untuk mencoba permainan ini?
Jadi saya mengatakan ada harapan baru, sangat mungkin terjadi gencatan senjata.
Juga dimaksudkan untuk menarik minat masyarakat umum untuk mengenal olahraga woodball.
Nah, kemudian O-nya adalah objektif.
Kalau untuk pribadi sih, saya merasa bahwa JAF itu ngasih banyak peluang gitu untuk setiap orang di sini.
Ya, tahun 50-an itu saya sudah mulai bekerja keris.
Aku makan gak bener sekali itu naik berat badan.
Jumlah dana nasabah yang hilang di bank ini bervariasi antara ratusan juta hingga miliaran rupiah.
ini dan kira kira isinya apa saja isi dalamnya ada rasa kecang hijau ada rasa abun
Dan aku nggak butuh untuk ngeliat netizen ngata-ngatain lagi tuh udah nggak butuh.
Saya Syaza Wisastro, pamit undur diri. Terima kasih.
Baru berapa hari yang lalu dibilang mereka dibubarin.
Dikutip dari CNN, La Pulga akan bersanding dengan legenda-legenda sepak
Jadi kakinya tuh patah.
Gereja berbentuk persegi panjang bergaya Eropa ini dibangun pada 20 April 18.
Jika memang kita sudah apa jurusannya pendidikan dan juga memang sekalian memang walaupun ini sebenarnya mungkin panggilan-panggilan dari jiwa kita mengajar.
Itu selalu identik dengan penguasa atau kekuasaan gitu ya.
Artinya, keris ageman menjadi keris yang melekat dipakai orang yang memilikinya.
Dan ada juga saya ngirim paling ke Jakarta, ke ini Malang.
Beliau tidak bisa menyelesaikan sampai dengan selesai.
Kayak bela diri, I did taekwondo, I did MMA.
Sekarang ini diskusinya yang serius itu ada di tingkat partai yang resmi.
Demikian dikatakan oleh Michelle Maseni dari Life Saving Victoria.
Tapi pas lagi kuarter 1 ngeliat permainan.
Abis itu buang sampah dari apartemen aja tuh susah banget.
Karena atau kalau saling tidak mempercayai, trust deficit yang ada mudah sekali perang.
Ada tiga hal yang menjadi titik kerjasama antara polisi dengan PSSI.
Karena gampang sekali habis tempat duduknya karena jumlah seatnya terbatas.
Baik itu pencemaran dari airnya, bahkan Pulau Bawah ini sampai bikin air minum sendiri. Kita nggak lagi
Jangan dulu deh gitu ya. Jadi kita.
Kemudian Anda harus sertakan juga .kpu.go.id.
Untuk saham-saham small cap yang bisa menghasilkan kayak di atas 15% itu sangat sangat dapat diminati investor sih.
Jadi dulu misalkan di Pegunungan Papua ini di ketinggian 4.800 masih berada di atas lapisan 0 derajat Celcius.
Dengan mudah kita saksikan di
Sehingga diplomasi kita kalau kita ingin ikut menjadi bagian dari solusi.
Ada jalan keluar bagi korbannya.
Apakah kemudian kalau dilaksanakan sore hari resikonya akan lebih rendah?
Maka ada beberapa mantra saat akan disucikan itu.
Ini kita nantikan gebrakan-gebrakan apa saja yang dilakukan.
Bahkan ampyang produknya mampu menembus pasar luar negeri.
Yang sekaligus mewakili generasi baru.
Di iklim, tanaman, pertanian itu juga berkaitan dengan produknya, namanya makanan.
Dan selalu memeriksa kelayakan piranti listrik dalam rumah.
Dan itu nggak akan masalah. Kenapa? Karena tadi saya bilang terlindung dari karang-karang yang masih sehat.
Kita akan melakukan jemput bola untuk daerah-daerah yang memang medannya berat.
Dan ini yang saya senang sekali, jadi dikelola semuanya oleh putra-putri Indonesia.
Sementara kafe-kafe lama juga tak mau ketinggalan untuk menyediakan fasilitas bagi para pekerja.
Nah, luti gendang itu.
Saya dengan cara menayangkan atau menampilkan kesedihan orang lain.
Sebelum kalian bingung gitu, sekali lagi ini Abastalk namanya ya.
Di kampung kungfu ini ada satu tempat makan tersembunyi.
Tapi bedanya kalau di San Antonio itu kan kota lumayan besar ya.
Selain politisi, Mardiono juga dikenal sebagai pengusaha.
Kami sudah melakukan vaksin rabies terhadap 2.587 ekor anjing sampai dengan posisi tanggal 13 kemarin.
Terima kasih banyak, Mas.
Katanya kuahnya itu asalnya dari petis udang ya.
Sudah masuk bulan istilahnya.
Karena bola yang digunakan ukurannya mirip dengan bola voli.
Untuk mewujudkan visi sebuah rumah yang cantik dan nyaman,
Ukraina makin repot, tentara NATO bisa datang ke negara itu.
Mungkin bisa dibenahi lagi lah ya.
Jadi kayak gak bisa dilepas aja sih, nggak tahu kenapa.
Dari foto satelit Sentinel Hub, data ketebalan dan luas puncak es Indonesia ini diperhitungkan menyusut signifikan.
Jika tambah lauk paru, harganya Rp30.000.
Pak Sandi ini kan termasuk yang berhasil.
Yang kemudian mangkir dari pembayaran THR penuh dan kemudian meminta untuk dicicil, sanksinya apa, Pak?
Ini dipindahkan dari kuburan mereka yang lama ke sini sebagai bentuk peringatan bahwa mereka itu pernah menjabat sebagai orang-orang penting.
Dan di U19 itu aku golin satu.
Karena mungkin baru berjalannya pandemi kan.
Sementara kendaraan yang dari tol Trans Jawa
Istilahnya tiket yang bisa mengantarkan AHY di jabatan pada periode berikutnya juga.
Supaya memahami apa konteks pekerjaan dan juga meningkatkan kemampuannya.
Anda dapat menemukan program kemitraan yang.
Terus kita mungkin bicara puluhan calon pekerja yang akan bekerja dengan kita gitu. Kalau kita nggak siap dengan operationnya, kompleksitasnya.
Suhunya ada perubahan, mungkin lebih hangat sedikit? Ya, lebih.
Jadi diharapkan ini setiap calon penumpang ini tidak perlu menunggu lama begitu busnya.
Daya tarik lain dari kawasan tambang batubara di Tanjung Enim adalah mini zoo.
Malam-malam dijemput, ada yang jam 12 malam.
Yaitu negara Palestina. Israel harus pergi.
Peneliti klimatologi BMKG, Donaldi Permana, bersama Profesor Lonnie Thompson dari Ohio University Amerika Serikat.
Dan sebenarnya Mbak Nizar ini sudah tinggal.
Menandatangani setiap halaman berkas BAP pada Minggu di Markas Polda Jambi.
Terjadinya rotasi arus investor asing dari emerging market seperti salah satu Indonesia ke negara-negara Cina.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Edwina Guinan untuk SBS News.
Ya kalau yang kita kaitkan ya, karena kalau berkaitan dengan kata tegas, lalu kita lihat salahnya apa.
Dan memungkinkan pekerja untuk mentransfer hak cuti dan dana pensiun antar pekerjaan.

Ya kalau bikin keris itu ya keris itu, maka hajat hidupnya ya ditanggung dia.
Kalau orang Kalimantan dari Jawa.
Aku juga sedih ngeliatnya, kayak kasihan mereka udah latihan bareng for satu tahun lebih.
Ya, politik ini kan dinamis ya.
Jadwalnya 10.16, sedangkan sekarang masih 10.10.
Kami belajar tentang hidup yang tidak semata terdiri atas lamanya hari.
Terima kasih banyak Mas Doni Herdaru Tona.
Terima kasih, Bapak Ibu Guru. Selamat Hari
Yang ketiga adalah pencegahan terhadap potensi pengaturan skor di sepak bola.
Jadi kalau mau tarawih bareng-bareng jamaah itu berarti di masjid besar.
Memang ada beberapa tempat yang kemarin kami sudah.
Bukan mustahil kita tidak akan jadi tuan rumah.
Mungkin di Italy I would say defense itu bagus banget ya. Gila.
Mulai pukul 5 pagi sampai 5 sore.
Sekarang lagi apa namanya sangat banyak dibicarakan depresi gitu, itu bisa mengarah seperti itu gitu ya.
Lantas, apakah strategi tersebut istimewa untuk menurunkan rasio utang atau sudah diterapkan oleh pemerintah kini?
Memerlukan tindak lanjut yang lebih serius.
Apakah nantinya dipilih-pilih begitu?
Sekitar 1 jam dari Pulau Neira menggunakan kapal.
Pesepak bola profesional.
Kemudian sejak 73 berdirinya, bergabungnya fusi-fusi itu kemudian menjadi P3 pada tanggal 5 Januari.
Bahwa Indonesia unggul dalam sisi pasar.
Cuma untuk saat ini ya keadaan lagi
Ini saya belum lama ini juga menggelar rapat-rapat majelis ya.
Nah, untuk di Sidoarjo, Surabaya ini kan baru dimulai tanggal 25 Februari kemarin ya Pak.
Hiruk pikuk ibu kota seakan tidak pernah berhenti.
Tidak sampai berpikir detail.
Kemudian juga ada kebijakan pemerintah terkait dengan subsidi.
Karena apa yang terjadi yang Mbak Caca sampaikan tadi di Timur Tengah, di Ukraina, di Asia Timur, memang itu memiliki kerawanan yang tinggi.
Pak Menteri, ini kan memang.
Berarti selalu benar-benar dijaga makanan.
Karena bagi mereka, seorang anak membutuhkan banyak dukungan, tidak hanya dari orang tua.
Artinya bukan mustahil Piala Dunia U20 dialihkan ke negara lain kalau ini tidak diantisipasi atau dilakukan tindakan cepat tanggap.
Pasti akan berdampak pada kenaikan harga.
Episode pertama kita 39 menit, gila.
So kalau balik lagi ke pertanyaan,
Melepaskan klub setelah mengalami kemunduran performa dalam beberapa tahun ini.
Agar habitat mereka tetap bersih.
Dan kemudian menjadi ketua HIPMI di tingkat nasional.
Misalnya mitoni atau peringatan kehamilan bulan ketujuh.
Tapi itu menjadi pelajaran yang sangat berharga bagi semua pihak, terutama bagi PSSI, kemudian operator, dan juga bagi klub-klub di Indonesia, dan juga bagi para supporter.
Lebih daripada 25 tahun.
Dan juga program keamanan air publik.
Artinya yuridis kita.
Udah gitu orang Rome pada nggak bisa bahasa Inggris.
Ia juga diduga kuat sebagai orang yang berkoordinasi dengan agen utama.
Minggu depan kalau nggak Selasa, Rabu mungkin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Membantu Dr. Viko agar beban menjalankan tugas pengabdian.
Muka aku udah pucat-pucat sambil latihan fisik. Wow, jam 8 malam lagi.
Ya, kalau P3 sih berharap.
Menurut pedagang, kebutuhan ketupat akan lebih ramai dan meningkat.
Kalau tidak ada, kita harus melakukan resusitasi jantung paru.
Beberapa pejabat dinas KPKP ini menghubungi saya.
Namun pemudik harus tetap waspada.
Ada Rusia, ada Amerika, ada Australia, ada Jepang dan sebagainya.
Seperti saya dan Mama Nani.
Sudah tidak ada supporternya Persebaya padahal. Jadi ini totally tuan rumah saja Arema FC.
Kan sangat konsen terhadap pembersihan.
Ia bersama 7 karyawannya membuat beragam aneka busana pria, mulai dari kemeja, batik, hingga jas.
Namun setelah berapa bulan saya ke sini ada lagi.
Di sana aku selalu ikutin Italian foodnya aja.
Nah, tendensi adanya konten-konten yang berbeda, yang unik.
Ya, banyak, mulai hari raya Idul Fitri sudah banyak yang pesan.
Para pendengar, Indonesia kaya akan kebudayaan masa lalu, terutama karena keberadaan keraton-keraton di masa lalu yang menjadi pusat kebudayaan itu sendiri.
Ada juga perebutan pengaruh di Timur Tengah.
Ya, dan buat pemain-pemain yang ada di timnas juga.
Karena di tengah proses pemilu yang perhitungan resminya.
DKPKP kan menguasai pasar harusnya. Mereka.
Tapi untuk orang tuanya ada juga nggak kelas Inggris? Karena biar mereka nanti kalah loh sama anak-anak.
Jadi apa? Permanen. Jadi permanen dia dapat diawetkan.
And those kind of stories.
Kalau gue sebenarnya gimana ya?
Di daerah terpencil, sinyal internet tidak selalu lancar.
Hal tersebut menjadi suatu pembelajaran bagi para siswa.
Saat membangun sebuah hunian idaman, ada banyak hal yang harus direncanakan.
Definisinya kalau sebelum hari raya atau bisa pada hari H itu belum terbayar berarti kan tidak membayar.
Di puncak itu, dan itu bisa buktikan ke orang-orang.
Jadi kan ada tali yang lurus ini kan.
Kepribadian sebagai seorang yang memiliki latar belakang pendidikan.
Di Kilimanjaro dan Pegunungan Andes, sejumlah negara akan mengalami kehilangan potensi wisata dan sumber air bersih.
Nggak ada yang khusus ya.
Itu kepada pemilik rental untuk lebih tegas kepada para penyewa.
Ini kan kita sebenarnya kan berada di kepulauan yang sangat di luar ya.
Namun banyak warga yang masih kesulitan akses untuk mendapat vaksin COVID-19.
Artinya memang ini masih dilihat seperti apa dinamikanya.
Bagaimana sih Pertamina itu memberikan sebuah peluang atau kepastian bahwa mereka yang perempuan itu memberikan kontribusi yang besar untuk perusahaan?
Aku ngeliat nih, wah, kipernya kayaknya ngira nggak bakal aku shooting.
Status Amali resmi sebagai mantan Menpora usai bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Bali pada Senin pagi.
Gina Angela Kebau merupakan korban meninggal kedua akibat rabies.
Pantai Northern Territory kemarin pagi 27 Agustus.
Regional power di Asia, tapi juga global player karena bagian dari G20.
Untuk segera dilakukan ceasefire.
Tetapi diberhentikan juga sebagai hakim MK.
Dan udah lumayan banyak kan yang dari Indonesia berani keluar.
Atau tiang listrik yang terlebih pada saat kondisi basah, hujan, atau bekas banjir.
Yang kayak aduh coach please.
Yayasan ini bergerak di bidang pendidikan dan memiliki dua sekolah yang berlokasi di Cuncalawar, Kabupaten Manggarai.
Kenapa? Kita membantu pemberi tugas untuk memastikan bahwa bangunan yang dibangun mengikuti gambar kami dan gambar peran perencana lain.
Karena saat aku latihan aku ngerasa kayak aku tuh membaik gitu loh.
Untuk mencari dirinya gitu.
Salah satunya adalah adanya area red zone.
Tapi kayak sekarang ACL tuh mau di Liga 1 Indonesia.
Tidak disukai oleh anaknya.
Udah oke, dikasih kesempatan tahun depan.
Yang penting mungkin kalau teman-teman ada yang mau ikutan kayak kita juga.
Atau susah melaut, setidaknya.
Tepatnya di daerah Tegal Sari Bejen, Kabupaten Karanganyar.
Sekitar tahun 1986, Kampung Sanan akhirnya ditetapkan sebagai sentra tempe.
Karena ada fasilitas distribusi per kilogramnya adalah 2.000.
Artian sebelum melakukan perjalanan.
Kalau punya antisipasi, saya yakin ini kan nggak ada supporter Arema, gitu. Eh, nggak ada supporter Persebaya.
Saya tuh kalau saya tuh lihat dulu
Jadi yang duduk tuh memang orang yang memang layak di situ.
Pemandangan bawah laut di kaki Gunung Banda Api ini memanjakan mata saya.
Ada 250 sekitar itu yang disandera oleh Hamas.
Dan kita nggak bisa maksa-maksa itu gitu.
Which is kayak minggu kemarin.
Ada rambu lalu lintas untuk roda 2 tidak boleh.
Kayak keras-keras gitu, rasanya manis juga.
Ditemukan untuk mengubah jalan hidupnya.
Ngangkat ke tempat-tempat untuk pengobatan.
Wayan Suwarta merupakan satu dari ratusan sopir angkot di Denpasar yang sempat merasakan masa jaya angkot tahun 90-an.
Di tingkat exposure dan juga di tingkat pendidikan.
Itu dari pertandingan pertama juga turnover sebenarnya masalahnya.
Ini adalah kompetensi, legitimasi, kompetensi, dan keterampilan yang harus dimiliki oleh setiap para pengendara pemohon SIM.
Betul. Kita mau ke Palmatak.
Ini bisa terjadi dengan
Tinjauan tersebut menyatakan bahwa pemerintah sudah terlalu bergantung pada skema ini.
Langsung kita sapa saja. Selamat siang, Irin.
Itu gila sih latihan fisiknya, itu bener-bener yang kayak pertama aku ask anyone di timnas.
Dan dia agamis orangnya.
Sebagai giveaway atau hadiah apresiasi karena dukungan dari Partai Demokrat.
Nah, sekarang sudah tidak begitu lagi.
Yang kedua, pada tanggal 29 September, Kapolres Malang kembali menyurati Panpel Arema.
Silakan ke sini karena betul-betul sebenarnya kalau ada pasangnya juga naik, kita masih bisa jalan karena sangat-sangat dangkal.
Ambulans kayak rumah sakit, kira-kira begitu ya.
Nah, kali ini sudah ada warga negara Indonesia, Nizar Fadilia, di Iwakuni, Jepang.
Ya, dapat kesetaraan, kesempatan yang sama.
Saya juga pernah menjadi peacekeeper di Bosnia.
Tentu seseorang yang mendapatkan suatu dedikasi dalam suatu keluarga pendidik itu ya tentu ya akan memiliki kepribadian.
Banyak petugas yang mengarahkan di pintu masuk tol.
Coba kalau lihat pemain timnas sepak bola Indonesia ya.
Betul, terus katanya Piala Pertiwi mau digulirkan lagi ya sama SBWI.
Jadi memang kita lihat bahwa memang ini himbauan pemerintah untuk bisa menunda masyarakat.
Video rombongan keluarga pengantin pria di Desa Ciranca, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat ini
Keterampilan keamanan air Anda.
Hampir seluruh warganya belum menerima vaksin.
Banda Neira pernah disebut sebagai kota metropolis di abad 18.
Tapi lewat sana banyak yang rusak waktu itu ya.

Takut saya bakal riwayat cedera lagi.
Kejadian-kejadian kecelakaan yang terjadi.
Menurut aku sih pertolongan pertama gitu dari pendidikan ya.
Diambil yang pertama, harus ada tim gabungan pencari fakta.
Setidaknya ada dua, yang satu bahkan menewaskan 12 orang.
Mei 1985, UEFA langsung mengeluarkan sanksi seluruh klub Inggris tidak boleh berpartisipasi di event kegiatan sepak bola Eropa selama 5 tahun.
Kemungkinan merasa tidak bisa hidup normal setelah dilaporkan ke polisi dalam kasus KDRT terhadap istrinya.
Waktu itu di desa saya itu dikirim 3 orang seniman.
Tidak terwadahi secara formal kenegaraan.
Ritme kerja yang cepat, tekanan kehidupan perkotaan, serta suasana macet pun sudah jadi makanan sehari-hari bagi warga Jakarta.
Apalagi beberapa nasabah mengaku telah berulang kali mempertanyakan kejelasan dana mereka yang hilang.
Ya, atau kita berikan tekanan ya pada dinding dada dengan istilah kata lurus ya.
Ini tahun kedua ya jalani ibadah bulan puasa di tengah pandemi di Korea.
Pemain-pemain yang berani drive inside.
Tapi gue hobi basket.
Kayak I would say kayak it's not smart buat tengah-tengah main nginjek pemain dapat kartu merah.
Nah, kemudian saya ya melakoni dalam dunia usaha itu sudah 45 tahun.
Kita ajak anak-anak kayak kunjungan industri seperti itu di Jatiwangi Art Factory dan mereka bikin sendiri alat musik.
Nah, berikut perjalanan kami.
I did it. I did it, tapi kayak itu bener-bener.
Apabila kita melihat kemarin hariannya di H+1 dan H+2 kemarin memang masih di bawah prediksi sebesar 13.
Untuk waktunya sudah bergabung bersama kami.
Titi menilai meski keterwakilan perempuan 30% terpenuhi,
Karena tadi juga Mbak Nizar menyebutkan kalau dibandingkan dengan San Antonio di Texas.
Bisa nanti ke depan contohnya Asia Timur ya, tidak pecah perang di Laut Tiongkok Selatan, di Asia Timur, di Semenanjung Korea.
Dan itu kadang-kadang menjadi kurang efektif.
Karena penelitian dilakukan LIPI, Kominfo, dan Asosiasi Game Indonesia.
Kayak udah bosen juga Udah bosen juga ya. Tapi.
Tidak ribet ya karena memang
Yang perlu digarisbawahi lintas sektor.
Dan saya sendiri yang memimpin waktu itu.
Data KPU Bandung mencatat jumlah keterwakilan perempuan tertinggi.
Ya lebih ke kayak belum kebiasa gitu loh, kayak tiba-tiba tanding lagi, tanding lagi, tanding lagi. Ya.
Literasi yang diciptakan menjadi tidak terapresiasi.
Atau mungkin berenang di laut Indonesia tuh itu, Mbak.
Pemakaian masker, Maggie mengaku membuat nafas semakin berat.
Tapi apabila ada gangguan itu bisa 1 menit atau lebih.
Begitu juga di jalurnya, di ruasnya kita juga tambahkan armada untuk bisa membantu masyarakat yang mengalami gangguan.
Jadi di tahun 2021 kita bisa mengasumsikan sudah hilang sekitar 22 meter.
Jadi jangan pernah asumsi hal yang buruk sih.
Keluarga orang tua anak akan mendapatkan makanan dan nutrisi bergizi.

Alasan itulah yang membuat Viko mau turun langsung mencegah kegawat daruratan setiap penyakit yang dirasakan warga di pedalaman Seruyan.
Bagaimana kira-kira adakah ucapan selamat mungkin Mas Nyarwi kepada
Kriteria yang kita butuhkan yang pertama adalah bagaimana.
Tapi karena belum lapar, saya belum mau jajan.
Tapi bukan hanya sekedar mencapai target saja.
Namanya call center, pusat apa namanya layanan dan aduan yang mana memang ini sebagai instrumen kita.
Itu sebabnya pastikan daging sudah dipotong dalam berbagai ukuran untuk sekali masak.
Nah, selanjutnya ini saya sedang dalam perjalanan dari Bandung menuju Jakarta dan akan segera ke Malang.
Dia khawatir dia akan mati di penjara.
Kalau yang sweetsnya biasanya kita langsung aja. Langsung.
Tapi cukup sulit menjatuhkannya.
Kenapa Pak harus disubsidi, Pak? Kenapa kita nggak?
Kemudian dibuka untuk ruang kebersamaan.
Itu sikap kita dan akan kita mainkan sampai kapan pun.
Mbak Nizar di tahun kemarin itu di Texas, Amerika Serikat.
Padahal sepak bola itu hiburan, bukan kuburan.
langsung aja kita cobain
Tapi aku kaget aja gitu loh, ternyata udah putus ACL aku.
Mencapai hal-hal yang belum selesai.
Kalau di kawasan kita ASEAN dan East Asia Summit tadi.
Kita beralih ke informasi lainnya, membangun rumah sesuai keinginan dan juga selera adalah impian semua orang.
Sampai pelatihnya sempat gak tega, kayak kamu lagi puasa ya?
Dengan adanya kampung wisata ini banyak konsumen yang datangan dari mancanegara juga.

Saya dulu tinggal di Iwakuni sini ya.
Gue tapi sekarang gue kerja sebagai wartawan di salah satu media.
Tepatnya di lantai 2 Gedung Pasar Gede Solo.
Apakah ini juga akhirnya membuat orang-orang itu sehingga seakan-akan nggak punya malu begitu ya Mbak ya?
Mereka sebagian mulai melakukan aksi penolakan.
Lokasi ini juga ramah untuk hewan peliharaan loh.
Kita bisa berencana, tapi alam yang bisa menentukan ya. Iya.
Selama operasi Ketupat Candi 2022.
Kalau kami mencermati dari seni-seni arsitektur yang ada.
Siapa nih yang berkunjung ke Monas hanya untuk melihat tugu yang menjadi simbol kota Jakarta?
Nggak mungkin saya tolak, ini harus kita makan.
Menurut Bapak, prospek perundingan ini seperti apa?
Ya pilihannya kan membela diri ketika terjadi.
Nantikan Flash Week minggu depan. Bye-bye.
Salah satu faktor yang membentuk Bandung memiliki ekosistem yang baik.
Baru tanding, tanding, tanding. Ini tanding, tanding, tanding, tanding terus gitu loh.
Sehingga meskipun dia merasa belum selesai tujuan perangnya, tetapi mereka juga harus realistik juga.
Itu kami lihat sangat-sangat kondusif.
Olahraga baru kreasi anak bangsa ini ternyata cukup menarik minat dari para penggemar olahraga di tanah air.
Kalau yang sudah dilaksanakan itu bekerja sama dengan Jatiwangi Art Factory.
Kondisi badan harus dijaga dengan.
Polisi akhirnya berhasil mendapatkan identitas wanita ini.
Namun dalam perjalanannya dari tahun 55 sampai ke tahun 77.
Nah, semangat yang sama itu dimiliki oleh Yayasan Anambas.
Ini tadi bemonya bisa diceritain Pak, ini bersejarah lebih dari 50 tahun. Gimana Pak?
Yakni di Karanganyar, Jawa Tengah, Legok, Banten, dan Bandung, Jawa Barat.
Percepatan importasi harus dilakukan dan sedang dilakukan oleh Bulog.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.
Kue pupudak digantung sedemikian rupa agar bentuknya utuh dan padat.
Seperti kamar mandi umum aja itu.
Jadi kecintaannya itu tumbuh dari main dulu ya, bukan dari nonton bola ya?
Tentu saja, menyembelih kambing ini harus dilakukan oleh orang yang terlatih.
I remember every day aku latihan sendiri.
Dengan adanya media sosial, banyak orang yang lebih bisa mengakses gitu ya.
Artinya pasti bisa mendaftarkan ke KPU.
Seorang produsen arang kayu di Banyumas, Jawa Tengah bisa meraup uang hingga jutaan.
Komisi Royal untuk Pertahanan dan Bunuh Diri Veteran.
Ya kan dibanding kita ngebacot di sosial media.
Yang musim ini kayaknya bakal ada 20 plus deh.
Yang terbaru Kamis 23 November, seorang remaja 18 tahun di Kabupaten Aceh Barat, Aceh meninggal dunia.
Karena mereka adalah dinas yang mengurusi ketahanan pangan.
Berada di sisi utara Pulau Run, Pulau Nailaka memiliki pantai berpasir putih.
Enggak, tapi saya kan tidak terlalu banyak makan nasi kan.
Berarti kalau ingat demo ini gimana Pak perasaannya?
Di West Ham itu yang cerita panjang yang masuk ke U2.
Nah, dengan bibit pohon yang dibawa oleh pasien tadi,
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Subang, Jawa Barat.
Jadi skema utamanya itu mirip dengan air layak minum atau air galon.
Into teaching children how to.
Yang pertama saya ingin mengucapkan bela sungkawa yang dalam terlebih dahulu kepada para supporter sepak bola Aremania yang meninggal dunia.
Arek berusia 12 tahun ini kerap mengamen di kawasan Banyuwangi dan sekitarnya.
Diakui budayawan Sumenep, Abdurrahman Sasradiningrat.
Itu kan masuknya AHY di fase terakhir pemerintahan Pak Jokowi. Itu saja sebenarnya.
Ini kita mau coba yang namanya luti gendang.
Mudah-mudahan aja kita bisa cepat jalan.
Ask anyone, aku nggak pernah berhenti lari kecuali emang udah bener-bener mati.
Tadi saya sempat berbincang-bincang kepada warga kapan mereka akan kembali ke tempat perantauannya.
KPU Bandung menambahkan 18 parpol sudah memenuhi kuota 30%
Terus satu hari bisa membutuhkan berapa mata, Bu?
Bahkan Pak Prabowo sebelumnya yang berada di luar blok yang mendukung Pak Jokowi.
Sebenarnya sudah teraplikasiin dengan baik sih sebenarnya.
Jadi perang memang jalan terakhir.
Juga ini ya, maksudnya agak-agak suka agak males. Tadi ada satu yang gue lihat si Hardianus.
Pedagang gilo-gilo bekerja secara bergantian menjajakan jajanan dengan berkeliling pada jam-jam berbeda.
Meski demikian, ia tetap setia menjalankan tugasnya sebagai anggota Polri.
Pengelola jalan tol hanya menggunakan satu jalur saja saat arus mudik ini.
Ya, Trakota dalam pendekatan model pembangunan di Majalengka, seperti yang dilihat di sini.
Tak sedikit pembeli yang kurang yakin dengan foto produk online.
Muncul warga yang menciptakan bumbu gulai khas yang diwariskan secara turun-temurun.
So maybe daripada kayak negatif-negatif.
Tidak hanya di Probolinggo, kakak beradik perajin pisau potong di Malang juga kebanjiran pesanan.
Setelah gerbang tol terbuka, pengendara motor melaju di jalan tol Pluit menuju arah Jakarta Utara.
Ini bagian dari kegiatan.
Asik sekali ya bisa hanamian gitu ya.
Berhasil mematahkan persepsi itu. Berawal dari hobi gunting rambut, ternyata bisa jadi miliarder. Cuan ngucur gegara nyukur.
Rasanya kalau programnya banyak, sedrastis itu cukup apa namanya ya.
Gue hidup di dunia jurnalistik.
Melibatkan lebih dari 10.000 orang yang pernah mengalami disabilitas atau menggunakan sektor pendukung.
Pemain atau tim yang terlebih dahulu mencapai angka 21 dinyatakan sebagai pemenang.
Kayak aku suka banget like a Krispy Kreme donut.
Ya, sebelum kita memberikan energi untuk bangsa ini, untuk masyarakat,
Karena kalau jika dia pembawa rabies, maka dalam 14 hari atau 16-17 hari anjing itu akan dengan sendirinya mati.
Well, of course awal-awal juga pasti kayak.
Jadi kalau saya coba summary-kan gitu ya, apa yang dilakukan nih sebagai pemimpin itu sebenarnya sama aja seperti seorang ibu.
Nah, kita lihat dari blok itu ada blok penerimaan salah satunya.
Tapi bumbunya berasa dengan harga yang terjangkau, Rp1.000 aja untuk satu takoyaki.
Jika dalam kondisi kita melihat dalam minggu-minggu terakhir ini akan mengalami tren peningkatan yang signifikan.
Sampai sekarang, jadi di Kampung Angke ini hidup berbagai suku, jadi multi etnis ya.
Para parpol pun sudah melakukan persiapan sejak lama.
Dan apa namanya, sementara orang banyak kerumun turun ke lapangan.
Tapi waktu adalah rahasia Allah yang mustahil bisa dipecahkan, apalagi menyangkut tentang.
Karena banyak akar-akar dan juga daunnya lembab, jadi harus hati-hati.
Jadi bunga melati yang di toor itu di ronce yang Dirangkai. dirangkai.
The second aku nyampe umur 16 tahun, berangkat langsung ke Inggris sendiri.
Bukan kemudian sanksi sanksi yang biasa itu.
Sesuaikan dengan budget dan waktu berlibur yang Anda miliki.
Namun kualitas yang bagus menjadi alasan pemesan memilih tempat makan.
Namun nggak sampai sana aja, Mbak Desi.
Selain daripada industri perikanan.
Dan 5 tersangka kasus kematian Brigadir Yosua.
Jadi terkait dengan pelayanan kesehatannya juga masih belum bisa maksimal kita bisa laksanakan.
Bersama para peneliti Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Kita sakit kemudian minum obat anti nyeri sebentar gitu ya, tapi sebenarnya rasa sakitnya akan terus.
Ibu sendiri kalau dari Ambon ke Banda Neira, dari Banda Neira ke Ambon.
Sementara orang-orang Belanda atau majikannya beribadah di bawah sana.
Tapi harus melewati perkebunan perkebunan kelapa sawit.
Jadi ya seneng sih ngeliat kayak gini lagi. Rame-ramean kan. Iya, suka bawa cucu gitu ke sini.
Supporter Aremania merasa kecewa karena rekor yang mereka selama ini bangga-banggakan akhirnya kemudian terpecahkan di saat mereka sedang berharap Arema bangkit.
Ya, itu salah satu yang mencemaskan ya kalau makin memburuk hubungan antara Israel sama Iran untuk kepentingan perdamaian di kawasan.
Aku growing up yang paling dilihat Sergio Ramos.
Dan terjebak dalam gimmick bahwa kalau makan daging anjing itu capek-capeknya akan hilang.
Termasuk Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta ada Eko Darmanto yang juga memamerkan apa yang ia punya lewat media sosial.
Tapi sayangnya itu hanya berlaku atau berlangsung selama 25 tahun.
Bisa ditambah cabai rawit.
Karena hampir sebagian besar kota-kota berpenduduk padat itu berada di pinggir laut.
Dari situ tuh kemudian saya mikir, oh kalau kita belajarnya daring, karena waktu itu kan lagi PSBB ya, pembatasan sosial.
Tentu saya kira ini juga menjadi tantangan sekaligus menjadi apa ya.
Di belakang dia ada petugas berbaju coklat.
Sehingga warga yang melakukan mobilitas selama di Cirebon atau di jalur Pantura sangat nyaman sekali.
Memang mengincar mereka-mereka yang melakukan aktivitas apa sih sebenarnya untuk yang melakukan afternoon tea ini biasanya?
Juga menyimak ya. Mas Ahaye ini kan juga tipe orang yang mendengar.
Ini sudah dilansir 3 hari jelang pencoblosan, artinya 3 hari jelang 14, tanggal 11 sudah masuk ke dalam formulir yang Anda terima atau form C yang Anda terima.
Israel sendiri ini saya kira juga sudah banyak yang dilakukan yang merepotkan posisi dia di mata dunia.
Pilihlah arsitek, interior designer, dan kontraktor yang kamu percaya.
Bakat menyanyinya viral usai video dirinya berduet dengan Villa Thalia ramai di TikTok.
Jadi itu yang menjadi landasan awal kenapa Bajenta ada.
Saya pengen itu bikin usaha.
Para undangan istana bahkan meminta Pharrell untuk menyanyikan kembali.
Tapi memang karena waktunya terbatas gitu ya.
Seni musik itu sendiri seperti okarina dan lain-lain yang bahannya dari tanah liat.
Dalam Pilpres satu putaran.
Langkah ini menjadi peluang agar Mahkamah Konstitusi tidak lagi berpihak dan menjadi alat politik.
Cuma lama-lama benefitnya tuh berasa gak gampang sakit, gak gampang capek gitu.
Dan nggak ada supporter karena memang polisi juga sudah mengingatkan bahwa pertandingan ini tidak boleh bonek ada yang hadir ke stadion.
Jadi untuk masing-masing kita harus objektif. O-nya tuh mother, mentor, O-nya objektif.
Menarik nih kalau seni ditempatkan di daerah yang seninya nggak ada.
Jadi ini memberikan kesan berbeda ketika disantap.
Tinggi-tinggi, dan kita nanti akan melihat satu pohon yang bersejarah ya, paling tidak dari segi usia masih belum diketahui persisnya berapa.
Then get the best possible disability support. Dwayne Cranfield, CEO dari.
Sehingga saya sendiri menjadi ragu.
Itu kadar besinya sangat tinggi.
Artinya ada SOP pertandingan.
Tapi misalkan distribusi, biaya impor, kemudian juga bagaimana alih fungsi lahan dan teknologi.
Tapi kalau ini sudah selesai hujannya.
Kalau positifnya secara regional, Tiongkok juga sudah memperlemah ataupun merilis kebijakan-kebijakan yang sedikitnya mendorong perekonomian di sana.
1. Karena pedagang daging anjing ini mulai jam 4.
Jadi dapat sedikit rezeki sekalian traveling gitu.
Polisi melakukan rekayasa lalu lintas di jalur menuju Tol Trans Jawa.
Perusahaan-perusahaan mana yang masih terdampak dari adanya pandemi COVID ini.
Ya, membuat Solo itu lebih banyak bergunanya.
Dan saya dulu kalau setiap mau menjalankan langkah-langkah strategi dalam hidup saya,
Salika umur 19 tahun kena cedera ACL.
Mungkin ini sudah terdistribusi dengan baik gitu ya, harapan kita bersama.
Jadi masuk dari karir atau jenjang yang menurut saya cukup standar atau normal ya.
Misalnya judul-judul misalnya di YouTube atau mungkin di vlog gitu, itu
Karena menganggap pengungsi ini tidak tahu terima kasih.
Dananya masuk ke kas negara gitu Pak ya.
Jadi saya dulu kalau pacuan kuda itu ada di Bantul.
Warga suku Tengger berharap patung Ganesha bisa segera ditemukan keberadaannya.
Namun karena jumlahnya semakin banyak, ia memutuskan untuk membangun rumah singgah TPP.
Di sinilah guru tempat ziarah yang selalu dikunjungi oleh warga, tidak hanya pada saat Lebaran saja.
Tanpa endorse itu mereka mau makan dari mana?
Nah, yang orang Singapura tuh paling ngerti gitu apa masalah saya gitu.
Iya, berarti kalau Anda lihat pengaruh internasional itu masih sangat dominan ya, terutama kalau kita lihat kebijakan The Fed yang
Betah di sini malah. Oke, nah jadi ada hal yang menarik.
Menghancurkan infrastruktur militernya, mesin perang.
Ya, sebenarnya kalau hobi utamanya saya dulu kecil itu saya berkuda.
Babak kedua kita menang 4-0.
Jadi itu sebetulnya karena kalau soal agama ya memang mayoritas Palestina Islam.
Kemarin waktu awal perang Rusia Ukraina, harga-harga komoditas meningkat.
Malah lebih Abraham ya kelihatannya ya.
Sebab pertunjukan ini hanya digelar pada hari libur tertentu.
Job dance-nya kita harus on time di dalam melaksanakan pekerjaan kita.
Bahasa Jawa dan Budaya Jawa di Universitas Negeri Yogyakarta, memaparkan tentang bagaimana peran keraton-keraton.
Yang kemudian artinya Palestina bisa berdiri secara mandiri, berdampingan dengan damai dengan Israel.
Udah nggak terlalu ekstrim.
Kalau kamu suntuk ngabisin akhir pekan di Jakarta, lihatnya gedung-gedung lagi.

Indonesia tenang banget kalau menurut gue. Lebih.
Nah, di mana PKBM pun dukungan untuk Digital English Club dari PKBM sangat luar biasa.
Salah menggerinda, lapisan pamor pun bisa tergerus.
Supaya nantinya tidak jadi salah.
Sampai titik terakhir di depan sana menabrak tiang listrik.
Ya sekitar lah kurang lebih dari 50% itulah.
Membuat sejumlah pedagang ramai meninggalkan kios mereka.
Jadi saya belajar, belajar bikin keris.
Pengendara motor yang masuk jalan tol di kawasan Jakarta Utara ini viral di media sosial.
Masuk dengan Pak AHY gitu, Mas AHY kan.
Satu jam lamanya Anda diperbolehkan untuk mencoblos di TPS.
Sebagai apa pun kita di sini, pemimpin, nah ibu juga di rumah mengajarkan tentang arti tanggung jawab.
Surat suara yang akan Anda coblos.
Kayak naik gunung mungkin itu memang tantangan yang udah.
Bunuh diri bersama dan membunuh anggota keluarga dianggap pelaku sebagai bagian dari penyelesaian masalah.
Apakah suka berkumpul untuk melakukan.
Jadi jangan diragukan bahwa PDI adalah satu-satunya partai.
Namun dengan peningkatan suhu yang memang trennya terus meningkat.
Dan telah bergabung bersama kami sore hari ini adalah Ibu Lisye Oktaviana,
Jadi tidak perlu melewati perkebunan.
Bahkan bisa mencapai 7.500 pengunjung pada hari-hari yang menggelar acara tertentu.
Karena kalau untuk basket kan tangan atau bola kaki.
Es tropis lainnya di Afrika maupun di benua Amerika.
Nah, dari sisi tengah ke hilir, di sisi Badan Pangan Nasional,
Namun juga dapat melindungi keluarga Anda dan membantu Anda berpartisipasi dengan percaya diri dalam kehidupan Australia.
Lalu Anda melihat apakah faktor-faktor dominan internal terkait dengan laporan keuangan juga secara global, seperti apa kinerja sektor ini di pekan ini, Mas?
Kemudian pada saat itu ketika saya ingin membangun ke arah SD-nya lagi.
Mbak Lulu, apakah ada penjelasan secara budaya orang-orang Indonesia ketika fenomena flexing ini muncul ke permukaan? Ya.
Aku yang udah kayak udah pegel-pegel, aku inget banget tuh hari Jumat kalau nggak salah ya.
Ini adalah cerita tentang puncak es.
Tahun 73 itu namanya Yom Kippur War.
Proses hukum persidangan akan berlangsung pada awal Oktober mendatang.
Kalau tidak diteruskan sayang sekali.
Kemudian dana ini yang masuk tadi itu pembayaran juga non tunai ya.
Terlepas dari sejumlah perbedaan pendapat soal siapa yang membangun masjid.
Aktivitas seni yang juga berkembang di Jatiwangi Art Factory adalah kegiatan bermusik.
Tetapi hal itu merupakan kewenangan penuntut umum.
Warga pun bisa menari, biasa berpasang-pasangan.
Untuk ngalap berkah, mengirimkan doa untuk orang tua, kemudian untuk para wali songo sendiri.
Dan mungkin temuan temuan yang didapatkan oleh timnya Mas Doni ini adalah fenomena gunung es.

Ada perbedaannya nggak sih sama naik bus biasa gitu, Wida?
Palestina menjadi negara yang berdaulat dan merdeka.
Welcome to climate change. Welcome, ini mungkin.
Bang Zulhas di PAN.
Teman-temannya kayak, "Shalika, jangan berhenti, jangan berhenti."
Di Tiongkok misalnya, teh sudah dikonsumsi selama ribuan tahun lalu sejak abad ke-15.
Desa-desa yang dilewati oleh Klinik Terapung Magenta ini memang desa-desa yang memiliki akses utama itu dari sungai.
Mulai dari kaki, tangan, terus pergerakan kita jauh lebih luas.
Di desa-desa yang disinggahi klinik terapung Bajenta,
Karena kepemimpinan dalam organisasi tergantung pada orang itu mampu mengorkestrasi dalam kepemimpinannya itu.
Karena arsitekturnya memperlihatkan perpaduan harmonis beragam budaya. Di dalam
Pertamina sebagai salah satu BUMN tanah air memegang peran penting dalam hal ini.
Habis itu aku juga tenis juga pernah pas masih kecil, renang.
Terima kasih sama-sama. Selamat sehat.

Cuma dengan situasi seperti sekarang kita jadi lebih kreatif sih. Pasti.
Ketika pengantin datang, itulah saat Sulistiono hampir menemui ajal.
Meski hanya bisa singgah sebulan sekali di desa mereka.
Lalu air panas dituangkan ke seluruh mangkuk untuk mengubah bubuk matcha menjadi pasta tipis. Asalkan tidak ada.
Emang udah rentetan dari peristiwa peristiwa sebelumnya.
Menurut seorang tokoh masyarakat di kampung ini, banyaknya rumah mewah sudah terjadi sejak 2017 silam.
Jadi lu minimal sekarang tau lah ya, dari dulu udah tau lah pemain-pemain Indonesia ya.
Dinas Perhubungan Kota Denpasar mencatat terjadi penyusutan jumlah angkot di Kota Denpasar setiap tahun.
Tapi kalau kita lihat di sini juga sebenarnya kan kita sudah masuk ke perairan internasional.
Karena afternoon tea lebih mencerminkan gaya hidup,
Aku bakal seringnya antara kentang atau roti.
Dalam perayaan upacara kemerdekaan di Istana Negara.
Ada pertandingan yang hot juga nih sebelum Filipina Indonesia kan.
Yang saya kira ini bagian dari politik.
Karena di Korea sendiri sekarang level jaga jarak sosialnya di wilayah metropolitan masih level 2.
Nah, mereka banyak yang kerja di pemerintahan.
Ada aspek kemanusiaan itu tetap berlaku dan forum diplomasi itu banyak terbuka luas.
Nah, ini gimana ya rasanya menjalankan Ramadan dan ibadah puasa di sana?
Jadi ini wadah yang memang kita canangkan.
Tetapi prinsip kita ya untuk mencukupi ya, untuk mencukupi pada parliamentary threshold ini kan ini sudah cukup ya.
Ketika pandemi usai dan anak-anak kembali ke sekolah, ternyata masih banyak yang ingin terus belajar bahasa Inggris.
Setelah latihan keempat, mereka tiba-tiba ngomong kayak, "Oke, kita pengen sign kamu."
Ada dua polisi yang meninggal dunia juga gitu.
Ini episode pertama, mohon maaf nih kalau misalnya agak banyak suara knalpot.
Memiliki 8 dek berkapasitas 3.000 penumpang.
Jadi ada mekanisme di Pertiwi tadi, komunitas tadi.
Warga Kampung Kungfu juga kerap melawan pemerintah kolonial saat itu.
Popular. That's your favorite food. Thank you so much. Thank you. Oke, jadi untuk Inside Journey kali ini kita
Plan kami, walaupun sekarang ini kita sudah
Mereka merupakan pedagang dadakan yang ada setiap mendekati datangnya bulan Syawal.
Di setiap gigitan rasanya gurih karena bumbunya ini kuat. Kemudian ada sedikit rasa pedasnya.
Jadi literasi sudah lama.
Lebih senang tuh kadang ke kafe itu karena pertama minum kopinya bisa nyambi.
Agar segera terwujud gencatan senjata dan pengakhiran perang.
Saya kenal dengan beliau baik.
Penasaran dengan rasa khas gulai Bustaman?
Bisa dicek aja di IG-nya, gue suka moto-moto.
Oke, berarti nggak susah ya mencari makanan Indonesia.
Apakah memang benar kemudian ketika
Nah, di desa sini untuk mendapatkan air sumur yang bagus.
Ini terbesar dari antara pulau kepulauan yang ada di sini ya, pulau bawah ini.
Setelah itu baru balik ke Texas.
Jadi kita pengen menjadi yang paling terlengkap.
Kemudian bagi Anda nih yang tidak masuk dalam DPT, tidak masuk juga dalam DPTB, Anda akan dimasukkan ke dalam DPK atau daftar pemilih khusus.
Yang tinggal di sini, tapi masih ada aja sampah yang datang.
Selain membeli selongsong ketupat, warga juga ramai membeli janur atau daun kelapa muda.
Ada beberapa pangan yang relatif agak rendah.
Konten kreator kini menjadi profesi yang kian dilirik, namun tak jarang konten yang dihadirkan dianggap sebagai eksploitasi berlebihan.
Selain menyegarkan mata melihat pepohonan yang hijau, Anda juga akan disuguhi beragam fasilitas yang menyenangkan.
Table Talk masih akan kembali setelah jeda berikut.
Lagu-lagu yang chill menemani kita semua di sini.
Dan saya kira dunia juga banyak yang mendukung Indonesia dari dulu.
Benar-benar seperti sudah ditata supaya tamu-tamu juga banyak pilihan ya kalau mereka melakukan hiking ya.
Sebagai barang bukti untuk nanti.
Dan belajar dari para menteri senior yang sudah lama gitu.
Jadi untuk masyarakat yang akan kembali ke Jakarta dari arah Semarang,
Ini mau sunset. Betul. Bisa keliling-keliling melihat. Pastinya.
Jadi tahun lalu itu Mbak Nizarnya ada di Texas, Amerika Serikat.
Padahal undang-undang KUHP-nya sudah jelas 351.
Memang kalau harga itu sifatnya adalah sifat harga acuan.
Cold, the weather so chill, chilly, willy, penguin feather road. Oke, selamat datang di Abbas Talk.
Jadi ini kan perempuan Pertamina yang tangguh, inspiratif, yang berwibawa dan juga berintegritas.
Memang masih KLB sejak 30 Mei atau bagaimana kondisinya saat ini?
Sebelumnya, pemerintah berencana mengubah skema penyaluran subsidi LPG 3 kg agar lebih tepat sasaran.
Setelah aku ke gym, cepet-cepet makan siang.
Area ini hanya boleh ditempati oleh hustler.
Pelajaran dan menerima kearifan.
Saya kira kita sangat serius melihat ini, pemerintah sangat serius melihat kejadian ini.
Sedikit sebelum kita melihat bagaimana proyeksi hari ini, Anda bisa mengevaluasi tidak pekan lalu seperti apa?
Dan ini tentu tidak boleh kita biarkan, kita harus, saya sudah minta untuk harus diinvestigasi secara menyeluruh.
Jadi nggak bisa dibilang, oh, gara-gara negara ini mereka udah pasti gini.
Karena saya jujur belum pernah daki gunung. Mas Anggi sudah pernah daki gunung, luar biasa. Sampai berapa nih gunung yang sudah didaki?
Suatu saat akan kami dobrak dengan cara kami sendiri.
Banyak dalam mata uang negara lain.
Kembali arus balik lebih cepat, orang balik lebih cepat dari kampung halaman.
Untuk memaksimalkan capaian kinerja yang ingin Pak AHY targetkan.
Saat ini Damri sudah ada di beberapa kota.
Pertunjukan di Bundaran HI terdapat video mapping di Fountain Water Mist atau kabut.
Atau bahkan digantikan sementara.
Tapi kalau menurut kamu kenapa sih mereka sepak bolanya bisa maju gitu?
How many brothers and sisters? Three. You
Anda boleh juga mencoblos salah satunya yaitu cukup mencoblos partainya saja.
Diharapkan dapat menjadi salah satu modal bangsa.
Oke, sudah ada call center yang disiapkan oleh Kemnaker, para pekerja ataupun buruh bisa mengadu begitu ya ke call center.
Tapi kelompok 3, 4, dan 5 yang dikerucutkan dari 11 kelompok ini mengalami kenaikan.
Kita nggak bisa kemudian menafikan bahwa Empu hari ini nggak sesakti yang dulu.
Membawa surat keterangan atau suket dan juga KTP elektronik.
Dan ini tahap pertama dari perjalanan kita dalam Inside Journey kali ini.
Demikian juga saya harus percaya dengan tim saya.
Ini menggambarkan bahwa ya kita harus tegak lurus ya.
Bisa survive bersama begitu ya. Yes.
Mereka ingin memberikan pengaruhnya yang kuat kepada ya dunia, negara-negara lain.
Jadi ini adalah ikutan-ikutan yang memang di sini adalah tidak semata-mata kita pahami karena THR belum terbayarkan.
Tiba-tiba aku ketinggalan pesawat, udah capek banget.
Urban Forest Cipete mengusung tempat wisata terbuka hijau seluas 1,7 hektar.
Indonesia bisa sebetulnya menjadi mediator antara Rusia dan Ukraina.
Tentukan langkah-langkah berikutnya dan.
Cuma mungkin gini Bung Freddy, mungkin kan yang agak dianggap sedikit anomali.
Artinya big match di malam hari itu kan sudah terjadi bertahun-tahun begitu Mas Akmal.
Ini jadi salah satu fase buat belajar diri aku sendiri gitu.
Walaupun 80% penduduknya itu bergantung kepada laut.
Pernah diundang dalam forum dua tujuan itu.
Emang temanya drag race gitu sih.
Ini berbeda karena kan tahun 2020.
Shalika udah mau datang ke sini. Thank you so much.
Setiap lapangan kita kan bermain 24 lapangan nih.
Supaya mereka tetap dapat didampingi ketika belajar.
Yang bernama Kiai Kertoboso Bustaman.
Jagal yang dimaksud di sini adalah tukang sembelih kambing.
Nantinya kalau ada trayek baru berarti ada penambahan unit lagi.
Karena kalau dicuci dengan air, daging akan berbau tidak enak atau perengus.
Lalu bagaimana dampaknya baik bagi dunia maupun khususnya bagi Indonesia?
Rianto, pengurus Sanggar Aijia menuturkan.
Dengan paripurna, tidak kurang tidak lebih.
Kalau dalam kehidupan realitanya mungkin juga bisa dikatakan nggak semewah itu juga misalnya begitu.
Banyak kalau musik tuh awalnya emang banyak sekali grup-grup musik yang lahir di.
Keris yang baik ditempa dengan karsa, diukir dengan rasa, dan pada akhirnya keris memberikan keindahannya.
Sudah sampai memisah kesatuan dari S yang 13.
Nah, apakah komoditas ini sebenarnya bertentangan dengan etika media itu sendiri, Pak Firman?
Sri Lanka, Singapura, sama dari Amerika waktu itu.
Seperti olahraga kardio lainnya, Zumba dapat membentuk otot, ketahanan tubuh hingga menjaga kesehatan jantung.
Tapi of course ada di sana yang gak sebaik itu.
Seru banget, kita lanjut lagi main sama Kakak Nekla.
Sampai saat ini, upaya terbaik yang bisa dilakukan adalah mengawal sisa usia es abadi Indonesia dan mendokumentasikan kepunahannya.
Misalkan satu partai nih, dapil 7-nya tidak memenuhi 30%.
Nah, kemudian dalam 10 tahun Bapak memimpin, sebenarnya bagaimana sih Pak sikap dan juga upaya Indonesia dalam memperjuangkan kemerdekaan Palestina?
Sulit dan ya tapi berkesan.
Oke, Pak, ini juga ada lihat, saya lihat salah satu calon presiden juga nih yang udah foto dekat Bapak. Ini
Karena apa? Karena supir bagian dari perusahaan.
Selanjutnya siram korban dengan air.
Mulai dari geladak konsultasi, ruang pemeriksaan,
Nah, itulah yang coba dilakukan oleh olahraga baru yang dinamakan full ball.
Polisi memberi denda tilang hingga 1,5 juta rupiah dengan dikenakan dua pasal berbeda.
Yang menarik adalah tempat penjelasan tentang batu bara.
Baca adalah terkait dengan data pengangguran Amerika Serikat, kemudian dari dalam negeri adalah terkait dengan data devisa dan indeks keyakinan konsumen Indonesia atau KIK. Bagaimana Anda mencermati dua variabel ini?
Mencanangkan program makan siang gratis. Ini anggarannya dari tim TKN sendiri mengatakan ada sekitar 100 hingga 120 triliun dan Prabowo menjanjikan bahwasanya akan lebih memprioritaskan.
Pertama kan kalau yang namanya saum.
I know that all the participants have been highly impressed by the organization.
Untuk dientaskan, bukan untuk menjadi bahan tontonan.
Sehingga ini harus menggunakan teknologi-teknologi yang terkini.
Mulai pagi hingga malam hari di Jakarta International Velodrome.
Komunitas muslimnya banyak, masjidnya banyak.
Juga terjadi semakin eskalasinya semakin tinggi karena ada konflik Israel dan Hamas, Pak. Nah,
Bahwa sudah waktunya untuk melakukan penggerakan kembali. The National
Change and is again win the race.
Sebagian kan ada juga yang dari sini, ini masih keluarga, ada yang nungguin di sini. Heeh. Oh iya. Heeh. Nah, sebenarnya itu jumlahnya berapa kalau itu mah? Sebenarnya jumlahnya berapa?
Untuk apa ya, kayak me time setahun sekali.
Beliau masih menjabat sebagai presiden ya.
Tradisi minum teh di berbagai negara turut membentuk peradaban dan syarat akan nilai budaya.
Diselenggarakan pada tanggal 19 Agustus 2020.
So I think kultur itu harus diubah sih.
Saya kira sudah punya bekal lah.
Nah, lavanya mengalir ke bawah.
Larissa Aradia, Himawan Amri, Jakarta.
Melakukan gerakan pangan murah di seluruh Indonesia secara masif.
Untuk kedusunan ini saja, Ciloma ini kita menggunakan perahu atau jalur sungai.
Deh dibanding harus semuanya tuh beli.
Harus terus dikampanyekan, disosialisasikan bagaimana berkendara supaya.
Kemudian ada di media dan medsos yang rame.
Tapi yang lebih dominan itu yang jenis Acropora branching ini.
Dan salah satu bahaya terbesar di pantai Australia.
Dan apakah kemudian orang orang di sekitar sana juga sebenarnya sudah tahu akan praktik ini?
Ia bersama anggota dan warga Jatiwangi.
Tenaga kesehatan kita juga masih belum merata.
Ya, karena kan setiap polisi kan setiap tahun akan terjadi perubahan.
Bisnis yang didirikannya pada 2016 lalu.
Kembali ke ibu kota lebih cepat misalnya.
Terus pemandangannya hijau, sejuk.
Mungkin beda waktu aja, jadi 1 jam lebih awal. Tapi it's worth it. It's worth it. Jadi Sure.
Jadi tadi ini adalah tepung.
Karena aku masih saat itu umur 19 tahun.
Jadi tips bagi Anda yang ingin berlibur ke Banda Neira adalah
Lu naturalisasi dua orang udah jadi tumpuan lu.
Pohon keruing yang usianya kita nggak tahu persisnya berapa ratus Tapi sudah ratusan tahun.
Kebetulan insomnia ya, jadi dengan saya olahraga kan badan capek.
Ia jadi tahu bahwa Nafakis perlu dirujuk ke rumah sakit yang memiliki peralatan ronsen.
Dalam segmen Sudut Kota kali ini, kita akan mengenal Kampung Sanan dan tempe sebagai identitasnya.
Yang sudah disukainya sejak usia 5 tahun.
Tapi sampai sekarang pelanggannya juga, pengunjung tuh berkurang banget.
Oke, mungkin satu yang belum saya sebut sebelumnya telco.
Saat pertunjukan mengingat penari barong.
Kalau tidak seperti itu yang dimakan itu besinya meleleh, nggak ngelebur gitu.
Karena sekarang saya baru pindah kan ini di asrama barunya Seoul National University di Siheung tadi.
Wow, menggabungkan beberapa gerakan Latin dan gerakan fitness lainnya.
Listrik itu ada dua tempat, Mbak.
Saya kira kan pasti ada riak-riak politik ya.
Yang saat itu juga berpasangan dengan Ganjar Pranowo.
Rumah Baca Pulo Gebang itu kayak perpustakaan untuk anak yang lokasinya di Pulo Gebang juga, di Cakung, Jakarta Timur.
Wah, kayak, oh ya udah ya udah, I'll do it, I'll do it. It's okay lah.
Nah, ini Pak Hamzah Has, ini dulu wakil presiden.
Belajar berenang pada usia berapapun tidak hanya dapat mencegah Anda tenggelam.
Kasus kematian Yosua masih dalam penelitian.
Untuk tetap memiliki ciri khas, sebagaimana Jatiwangi dikenal sebagai produsen genting.
Ya walaupun emang sekali lagi bukan pembenaran untuk sikap Abraham ya.

Ya, nanti kalau udah berumah tangga harus ada agreement begitu ya.
Bagaimana dari P3 sikapnya Pak jika misalnya Pak Sandiaga mungkin diputuskan tidak jadi cawapres Pak?
Apa pun yang bisa membawa uang dari luar ke dalam kita lakukan.
Dengan peristiwa Ken Angrok memesan keris pada dia.
Australia telah memilih pemimpinnya.
Sejak awal, yaitu tahun 2002, sejak saya bekerja di sini.
Sedangkan tongkat kayu pemukulnya atau yang disebut dengan malet berbentuk T dengan kepala tongkat berbentuk botol.
Menjadi pelindung dari Bawah Reserve. Pulau Bawah Reserve ini.
Bagaimana meningkatkan jumlah UMKM perempuan.
Juga menjadi bagian tak terpisahkan dalam perjalanan dan perjuangan Surabaya.
Yang bukan kebanyakan orang melakukan.
Tadi biasanya dibagi menjadi 5 kelompok rata-rata begitu ya.
Pak Menteri, ini langkah-langkah apa yang akan dilakukan?
Mungkin jadwal dan lain sebagainya.
Magma Indonesia mencatat gunung ini pernah mengalami letusan sebanyak 24 kali.
Kalau saya sendiri juga sampai saat ini belum ke masjid ya.
Jangan menambah rumitnya masalah.
Dangerous, vulnerable, dan mudah-mudahan bisa dicegah untuk tidak makin memburuk.
Simple sih, satu visi.
Dan juga mendoakan, mengirimkan doa buat para keluarganya mereka.
Namun juga mementingkan ekologi.
Mei mendatang bisa betul-betul berjalan lancar.
Anak-anak belajar bahasa Inggris tanpa harus kita merelokasikan guru ke Anambas. Ya, sekarang belajar.
Jadi di situ semuanya ada, mulai pola asuh, penanganan gizi.
Saya kira di sana juga itu simbol yang besar.
Ditambah tantangan suhu udara yang lebih panas harus diselaraskan dengan mesin.
Itu kan tidak ada resistensi saya lihat ya.
Atlet Indonesia pun tertarik untuk mencoba keseruan bermain cornhole.
Untuk satu sektor seperti telco ini yang sangat dominan terhadap konsumsi domestik dan adanya perbaikan dari sisi margin.
Ini buat yang pertama ya di presiden dan juga wakil presiden.
Ada jalan keluar sebagai akhir dari produksi konten tersebut.
Jadi saya kira ini juga menarik ya.
Jadi kalau tim kitanya itu kemudian loyo, lah bagaimana?
Kurang lebih sudah lebih dari 40 tahun sebagai pengusaha begitu.
Presiden insinyur adalah menjadi konten kreator.
PT Jasa Marga yang mengelola Tol Semarang Batang.
Menyebut konsep program Rumah Pelita dapat dicontoh oleh daerah-daerah lain di Indonesia.
Itu level ketiga tertinggi di Korea.
Untuk tahun ini sedikit ada mendingan lah daripada tahun yang lalu.
Kendala-kendala di lapangan, informasi dari teman-teman di lapangan.
Diiringi musik ini menjadi olahraga yang digemari oleh banyak orang.
We believe that this is because men generally bigger risk takers. Maybe they over.
Ini kan harapan publik terhadap sepak bola kita supaya terus kita lakukan pembinaan yang baik.
Yang harus memulai proses ini semua adalah si arsitek.
Disambung dengan tambang sampai dasar es sebanyak 16 batang paralon.
Aku tetap puasa, aku buka puasa jam 8 malam.
Begitu pula ratusan masyarakat desa lainnya.
Yang menjadi andalan perekonomian Sumatera Selatan.
Dan syukur-syukur bisa menjadi bagian dari solusi.
Aku buka jam 8 malam, mulut aku udah kering banget.
Wah, beruntung saya tidak langsung beranjak setelah pertunjukan air mancur selesai.
Kedalamannya harus kurang lebih 8 meter untuk kita air sumurnya.
Teddy menilai selama bergabung dengan JAV, Arief Yudi tidak melarang anggotanya untuk mengeksplor berbagai kegiatan seni.
Menyatakan pendapat, melaporkan permasalahan di
Sosok Arief Yudi dikenal terus berupaya melibatkan.
Untuk melihat tanda kekuasaan Allah Sang Pemberi Berkat.
Soalnya juga kita sudah ada satu resort di sini.
Nasib pengungsi Rohingya di tenda darurat tepi pantai Desa Bate,
Kita bisa olahraga di sini juga gitu. Jadi lumayan sih.
Dan Empu Gandring kemudian sebelum mati mengeluarkan kutukan.
Toh, karena ini orang tua-tua peninggalan untuk anak cucu, jangan kita kasih hilang.
Dan justru akan berupaya menyusun kebijakan.
Jadi artinya mencegah memiliki anak anjing mungkin yang tidak direncanakan dan tentu untuk pengendalian populasi.
Sebanyak 100 yang diperkirakan sebanyak
Jadi antara Chinese dan Melayu, Cina Melayu. Jadinya roti jadi luti. Kalau Melayu Bilang.
Di otak. Iya, kayak dipendem aja sendiri ya.
Dan semua aktivitas air lainnya dengan aman.
Kalau kita lihat yang menarik adalah terkait dengan sejumlah sektor yang mengalami koreksi cukup signifikan.
Bisa lihat piramid, benar-benar keren.
Karena kita dilayani secara maksimal apabila ada travel agent.
Setelah 2018, salju atau es abadi Indonesia akan punah.
Fun aja, maksudnya ya kita sambil bercanda, sambil ngobrol sebenarnya bisa juga gitu ya.
Meskipun pengerjaannya belum selesai secara penuh.
Tapi kembali lagi kan harus kita prepare semuanya supaya betul-betul siap.
Banyak ditemukan hampir di semua pulau di Banda.
Yaitu tergantung arus sungai tadi. Kadang-kadang ada kayu-kayu yang hanyut lewat itu juga berbahaya jika ditabrak.
Indonesia saja Borobudur aja belum pernah dikunjungi gitu ya.
Igusti Ayu Bintang Darmawati.
Saya sebagai chair bisa merangkum, bisa menyimpulkan.
Jadi partai itu hanya punya calon di 6 dapil gitu.
Itu merasakan betul bahwa sebenarnya seni itu berfungsi lebih lebar.
Jadi, Anda bisa membawa serta hewan peliharaan Anda untuk bermain-main di sini.
Berkarir di pembantu presiden itu.
Tiba-tiba pas umur 14 tahun.
Uniknya, ada 30 nisan berbahan batu andesit di lantai ruang ibadah gereja ini.
Banyak seperti lumpia, seperti getuk-getuk yang ada di dekat pasar itu.
Bahkan, pembelian daging kambing di Kampung Bustaman ini dapat dibayar.
Pastikan posisi kepala lebih tinggi dari badan agar posisi hidung dan telinga aman.
Usai membaca doa, ritual dilanjutkan dengan akad antara pemesan keris dengan empu.
Siapin fisik atau siapin mental?
Karena kan cukup banyak juga ya yang pasti ingin bermain di liga yang lebih baik.
Adapun harga penawaran awal dalam penawaran umum perdana saham ini di kisaran Rp200 sampai dengan Rp220 per saham.
Aktif dalam pemeliharaan perdamaian dunia.
So ya saya pakai me time saya untuk traveling gitu.
Karena ibu sendiri sebagai perempuan mengalami itu semua dari bawah ya, Bu, ya?
Halo, selamat pagi. Assalamualaikum.
Dan ini juga penumpang nggak harus panik ya karena nggak bakalan kesetrum gitu.
Ditandai dengan warna biru tua.
Di belakang saya itu ada presiden ya, dia sebutkan termasuk Pak SBY ya, seperti itu.
Selain itu juga dari jajaran pejabat institusi Polri.
Korban diduga terpeleset dan memegang juntaian kabel listrik hingga tersetrum kabel bertegangan tinggi.
Produk terbaik, dan karena ini sumurnya udah kita sebut mature ya, udah sekian puluh tahun gitu.
Lantas, Ana berinisiatif meminta nampan berisi teh, roti, dan mentega untuk mensiasati jeda waktu yang lama antara
Jadi murid kami yaitu tadinya untuk mengakomodasi anak-anak yang dari daerah-daerah di NTT dan Kalimantan Utara.
Tentunya kan banyak yang sudah dilakukan dan bisa dilakukan oleh Indonesia.
Tapi kalau untuk oncom nggak bisa nolak.
Sebagian bahkan terlihat sangat dangkal.
Nah, kemudian kalau ditanya mengapa kok makin banyak yang skeptis bahwa ini impossible akan terjadi.
Dan 1 sendok makan gula pasir mengandung 21 kalori.
Apakah itu pembelajaran proyeksi seperti kalau misalkan ada pembelajaran untuk pembuatan.
Sebagian besar anak-anak kelahiran Australia.
Untuk memberikan berbagai tentunya insentif terutama para pengusaha.
Bagi Anda yang menggunakan transportasi umum, jangan khawatir.
Itu ada yang saya udah makan berkali-kali ya.
Sekarang kan apa namanya Gianni Infantino sudah berbicara bahwa ini adalah hari gelap sepak bola dunia gitu kan.
Anda harus ketik satu-satu angka NIK Anda ke dalam cek DPT online kpu.go.id.
Anda akan menerima surat suara warna merah.
Pernah menolong orang melahirkan sampai membawa ke kota.
Mostly kalau yang savory ada tatakan kecil ya.
Kemudian yang warna hijau untuk DPRD kabupaten kota.
Aku di tengah-tengah, mereka muter-muter teriak.
Bahwa problem yang paling klasik dari sepak bola kita adalah kenapa main malam ini menjadi problem.
Udah, akhirnya orang tua aku, ya udah, kamu beneran prove kamu serius, ya udah.
Kemudian perang di Ukraina tidak ada tanda-tanda akan berakhir.
Kuasa hukum bersama penyidik Mabes Polri menyerahkan semua berkas perkara.
Ada keterputusan tradisi dan kultural.
Bukan semata-mata dia itu dalam keadaan darurat.
Bagaimana mungkin kami tidak merasa dilimpahi oleh rahmat dan kurnia saat jenazah yang terbaring ini berada di air.
Yang ada di convenience store kayak onigiri atau like.
Oke, Bu Lisha, kalau misalnya sekarang banyak yang akan bersiap untuk melakukan perjalanan.
Sebelumnya ini kami sudah pernah meminta kepada salah satu pejabat di KPKP.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.
Kita akan lihat salah satunya di sini, yaitu yang cukup mengalami kenaikan pada mereka yang disubsidi 75% tahun ini.
Untuk kebutuhan sehari-hari.
Pada saat nggak bisa kayak gini nih, nggak bisa berlaut.
Sekarang Windows 1 udah selesai ya sebenarnya. Ini kita main lagi tuh akhir tahun.
Pada tahun 2008, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menetapkan bangunan rumah pengasingan Bung Hatta sebagai cagar budaya dari Provinsi Maluku.
Semuanya itu akrab, saling bercanda.
Jadi orang masih menganggap anjing itu seperti apa ya, hewan najis atau apa gitulah ya.
Nah, di sini saya kira juga butuh proses tentunya untuk mengenal dan berinteraksi ya.
Mereka melakukannya di pantai atau di teras rumah seperti ini.
Caimin berharap masyarakat bisa melihat kebenaran dan memilih pemimpin dengan tepat.
Yang pertama suhu, yang kedua adalah curah hujan.
Politikus dan birokrat yang disetir oleh politikus.
Oleh Indonesia memainkan perannya di kancah internasional agar bisa membantu, Pak?
Area yang baru dibuka sejak September 2022 lalu ini telah memikat hati banyak wisatawan.
Dan harus diberikan kepada para pekerja atau buruh sesuai dengan aturan yang memang sudah ditetapkan.
Betapa tidak, setiap hari usai subuh sejumlah warga di Kampung Bustaman.
Poin saya adalah tiga kawasan ini menjadi ajang benturan kepentingan negara-negara penting, negara-negara besar.
Tempat ini menawarkan suasana yang tenang dengan pepohonan rindang.
Meski kondisinya semakin menyayat hati.
Nah, kadang-kadang dirujuk itu ketika sudah terjadi kondisi yang emergensi.

Jadi perawatan harus dipertimbangkan dalam jangka panjang.
Tapi saya berkesempatan nih melihat si daun keringnya ya Pak, dari si stevia itu.
Tapi biasanya itu sekitar bulan November.
Apakah tidak ada kekhawatiran akan terjadi konflik sosial antara warga Pidie
Yang mengumpulkan semua jenis sumbangan ya.
Oke, ini ada black pepper atau kalau nggak ada lada biasa juga nggak apa-apa.
Capek asli, pantatku juga pegel.
Tutorial penggunaan serta perawatan barang sewa.
Kemudian pada tanggal 13 April Iran membalas serangan tersebut kepada Israel.
Dan juga gas air mata.
Di situlah awal mulanya, makanya namanya cornhole kan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News sore.
Dan juga tidak mematuhi aturan-aturan yang ada.
Tapi mereka pada baik-baik banget sih.
Kalau itu dapat kita lakukan, pasti paling tidak kita bisa mencegah memburuknya situasi.
Itu dari movement aja dari dulu itu udah sangat berat, Pak.
Politik akomodasi yang dilakukan oleh Jokowi gitu sebagai presiden.
Mengapa tidak lebih cepat agar semua lekas berlalu?
Harapannya rame lah kayak waktu nggak ada.
Timur Tengah juga bisa memburuk. Mudah-mudahan dalam waktu dekat ada tanda-tanda baik bagi terjadinya gencatan senjata.
Mereka khawatir bahwa ini akan menjadi tameng bagi para pengusaha untuk mangkir begitu ya.
Di dalam negeri, urusan Sampit, urusan Poso, Ambon, Aceh, Papua, Atambua.
Ulang lagi dari awal.
Sini, termasuk di tambang juga.
Oke, sekarang kita tinggal selangkah lagi menuju tempat wisatanya.
Ada sih sebenarnya maksudnya yang size-nya pas gitu kan.
Minyak mentah terbesar itu Rokan ya, di Blok Rokan yang kita sudah alih kelola.
Dan mantan pegawai negeri senior Lisa Paul.
Nah, di sini kita udah siapkan dua target untuk poin.
Sprint sprint lapangan. Aku waktu itu inget.
Misalkan kehamilan dengan kejang, itu ditunjuknya waktu saat kejang, tapi tidak diketahui saat tanda-tandanya sudah mulai muncul.
Lapangan golf kita bikin bagus, hotel nanti kita bikin bagus, jadi orang ke sini.
Tapi ini yang terbaru juga dinyatakan oleh Kepala Dinas KPKP DKI Jakarta.

Ini bagi Anda yang punya alasan khusus, Anda ini bisa mencoblos tapi Anda berstatus sebagai DPK.
Nah, ini dia tipsnya untuk melihat air mancur di Bundaran HI.
Oke, penasaran? Kita langsung lihat ya, Pak ya? Boleh, boleh, boleh, Naya. Oke, ayo lihat yuk.
Gunung Sinabung, Kerinci, hingga Rinjani berhasil ia taklukkan.
Anak ya? Anak kelas berapa, Pak?
Jadi air layak minum itu yang tidak berasa.
Tapi sebagai ada fasilitator buat anak muda yang sambil kerja.
Pria paruh baya asal Klungkung ini berprofesi sebagai sopir angkot selama hampir 25 tahun di seputaran Kota Denpasar.
Meski berbeda, dua kasus ini memiliki benang merah.
Terus emang ya ngelihat sekarang sesuai dengan harapan yang saya pengen sih.
Namanya kita di Pantai Padang Melang, persisnya di Pulau Jemaja. Ini bagian dari Kecamatan Jemaja. Jemaja ini sebenarnya nama pulau ya. Jemaja, ya, betul. Nama pulaunya Jemaja dibagi menjadi dua
Memang lancar sekali, jalan-jalannya juga lebar sekali.
Ya, di ujung periode kepemimpinan dari Presiden Jokowi.
Dan hubungi petugas kedaruratan medis di kota Anda.
Dari seorang ibu di tengah-tengah yang hadir.
Jadi mereka bisa mengobati hutan.
Kekhasan dari bukan saja Pulau Parepe.
Seasoningnya ada garam sama black pepper.
Anda harus mencoblos satu dari sekian banyak caleg.
Misalkan dia takut dengan cahaya, dia takut dengan angin, dia sedikit liar.
Terus mempertahankan keberadaan genting di Jatiwangi.
Tahun berapa? Tolong.
Cara mencetak angka, mendribel bola fullball ternyata juga membutuhkan penyesuaian tersendiri.
Sehingga tidak komplit rasanya atau tidak afdol rasanya datang ke Cirebon atau pulang kampung ke Cirebon.
Yang si yang rambut warnanya kuning itu siapa?
Si klien itu harus sadar betul bahwa yang mulai.
Mungkin itu juga pasti kita terima-terima saja.
Karena aku cuma ikut setengah musim kan. Banyak loh itu.
Dan kita berharap memang ke depannya terus dengan meningkatkan kualitas.
Batas waktu penampungan di Desa Bate berakhir pada 20 Desember.
Itu tidak berorientasi pada urusan agama.
Itu malah bagus bagi di keluarga juga iya, di perusahaan juga iya.
Berarti saham-saham small cap tapi dengan kapitalisasi 10 T itu bisa menjadi salah satu pilihan ya.
Mas Nyarwi, kalau berbicara Presiden Joko Widodo ini sudah resmi melantik Menko Polhukam Hadi Tjahjanto dan juga Menteri ATR BPN Agus Harimurti Yudhoyono.
Bahwa ada tanda-tanda untuk segera terjadi gencatan senjata menuju ke ya penghentian perang.

Pemerintah bahkan telah menyiapkan denda dan sanksi kepada perusahaan maupun pengusaha yang telat membayarkan THR 2021 secara penuh.
Mulai dari bangunan sakral seperti punden ini.
Punya kesempatan beruntung kayak kamu gak banyak gitu.
Karena kan ini menambah kerumitan konflik yang ada di sana, Pak.

Skema pemberian subsidi diubah menjadi subsidi langsung ke masyarakat rentan dan miskin berupa uang tunai atau bantuan sosial kepada penerima manfaat.
Untuk yang misalnya subholding yang belum ada board of director-nya perempuan, kita challenge.
kita memiliki gambar dari tahun seribu sembilan ratus tiga puluh dua tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jadi aku banyak kayak main, oh my God, capek banget yang bener-bener.
Setelah itu aku gym.
Kesenian sawat konon dibawa oleh orang Seram ke Pulau Ai.
Jadi kalau tadi Naya menyatakan tentang politik ya tentu itu beda ya.
Permainan ini memang tidak semudah yang terlihat.
Buat pengembangan game developer di Bandung.
Produk tempe dan olahan tempe dari Kampung Sanan dijual di pasar-pasar induk, di toko depan rumah, toko oleh-oleh, dijual online dan juga menerima pesanan dari dalam dan luar negeri.
Dari ketinggian anjungan halte Bundaran HI, kita bisa berfoto dengan latar belakang air mancur.
Jadi kalau gunung itu paling bisa dihitung lah Mas. Tapi kalau gunung paling berkesan itu ada di Gunung Kerinci dan Rinjani Mas.
Kita center kita tuh harus kayak Vincent sebenarnya idealnya.
Itu baru dia akan berhasil kalau dia mampu untuk mengorkestrasi dalam kepemimpinan itu.
Aku kayak sambil benerin sepatu, aku kayak, aku inget banget aku doa kayak, ya kayak, "God."
Sedangkan untuk minuman dari harga Rp5.000 hingga Rp20.000.
Polisi belum berani menyimpulkan apakah patung tersebut dicuri atau jatuh ke kawah.
Ada yang bikin cuma ngumpet, nggak sampai ketahuan orang karena takut ditangkap oleh Belanda.
Dan juga TNI yang memberikan ucapan juga kepada Menko Polhukam.
Bisa digunakan sebagai apa namanya.
Baik itu dari kementerian maupun dari Pemkot lewat Ujikir.
Christmas present, I think, for workers in the NDIS because.
Biasanya mencurigai kan bahwa ini adalah bakal membuat pengaruh buruk pada adat istiadat.
Tetapi kita lihat surat-surat yang harus dilengkapi oleh pihak warga negara asing yang mengendarainya.
Henti-hentinya memastikan kalau sampah-sampah tersebut dibersihkan. Dan tidak hanya diambil,
Udah belasan tahun. Bu, saya tuh penasaran ya, karena Jerry mengatakan katanya di sini luti.
Sudah kita jadikan sebagai sebuah kearifan lokal.
Untuk Anda penggemar basket dan futsal pasti sudah tahu lah ya.
Kalau memang eskalasi antara Rusia dan NATO berkaitan dengan konflik di Ukraina itu makin meningkat, anything can happen.
Segala sesuatunya tampil sangat cantik.
Tapi di tahun 2024 ini kita mendapatkan undangan melalui online.

Maybe bikin alternatif yang lebih sehat sedikit ya.
Ya, gigihlah membangun dialog, berbicara satu sama lain untuk mencegah perang itu.
Kira-kira kalau melihat dari background dari AHY sendiri.
Yang terbaru, harga tomat juga naik dua kali lipat.
Bisa dibilang ketika melakukan flexing itu seberapa parah sih? Apakah
Ah.
Pemantauan akan dilanjutkan esok hari.
Nah, itu sangat berbahaya kalau menurut saya sangat berbahaya.
Kalau paling berkesan itu di Gunung Kerinci, Mas, itu waduh itu keren banget, Mas.
Jadi ketika malam mereka dapat bersandar, tapi ada peraturannya. Apa itu? Mereka tidak boleh drop jangkar.
Tapi begini Mbak Caca ya, saya juga aktif dulu bekerja sama dengan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Terkait putusan kasus batas usia minimal Capres-Cawapres.
Kayak aku banyak teman-teman di sana juga yang ceritain ke aku kayak.
Banjir dan tanah longsor menimpa 11 dari 15 kecamatan yang ada.
Untuk kita kemudian bisa katakanlah mengerti.
Oleh karena itu seruan kita adalah cukuplah dengan gertakan dan ancaman.
Polres Malang sudah mengirim surat kepada Panpel Arema untuk memundurkan jadwal pertandingan.
Dengan raihan dua medali ini, maka timnas renang Indonesia telah meraih dua medali emas.
Sehingga anak-anak itu bisa lebih maksimal lagi belajarnya.
Karena di dalam meskipun nyaman tempatnya untuk mendoakan Syekh Maulana.
Banyak-banyak terima kasih lah kalau seterusnya Dr. Piko yang kasih klinik apung.
Ada peneliti, ada kurator, ada seniman, ada aktivis.
Satu lagi kerang yang bisa Anda nikmati adalah kerang abalon.
Nah, kalau di Timur Tengah makin membara, pasti akan ada krisis energi.
Tidak menggunakan air tanah sama sekali, karena itu dapat merusak lingkungan. Dan juga memastikan bahwa
Bermodal tiga kursi dan dua orang barberman, Oki membangun barbershop.
Betul. Jadi Telaga itu salah satu desa pertama.
Karena sebenarnya nggak ada di Kalimantan klinik yang disusur sungai.
Belum berhasil atau sorry belum selesai gitu.
Keberadaan bumbu gulai ini ternyata ditangkap warga pendatang atau boro.
Meski jumlah permintaan naik, namun kurangnya modal membuat dirinya kekurangan bahan baku.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Gak bisa, mau dimarahin pelatih mau gimana, aku pasti bakal ngomong ke teman.
Pemerintah Kota Depok memperketat izin kegiatan studi tour.
Tapi juga ingat kemampuan dan batas kemampuan kita.
Tapi emang ada ya cara lain supaya kita nggak menggunakan gula alias kita bisa cari pengganti gula?
Menundukkan kepala di hadapan tuan rumah dan mengangkat mangkuk teh menjadi penanda rasa hormat.
Tapi mereka juga bisa belajar lewat daring, sudah bisa melakukan komputer, sehingga mereka juga melek
Nah, walaupun saya nggak berkesempatan nih lihat langsung perkebunan stevianya,
Seporsi nasi campur dijual seharga Rp23.000.
Sekarang kan lebih terbuka semuanya.
Dan saya kemarin berikan target, minggu ini harusnya kajian dan kalkulasi itu sudah sampai ke meja saya sehingga bisa saya siapkan nanti keputusan Presiden mengenai penghentian PSBB PPKM.
Yang akan menjadi tanggung jawabnya.
Yang lebih kayak pakai badan, bukan yang kayak.
Kerislah yang menghidupi keluarganya.
Digoreng di penicillin. Mirip-mirip donat atau mantap. Betul.
Ini buat pendengar yang ngedengerin ya, insya Allah ada yang ngedengerin kan.
Tetapi dalam konteks kebiasaan itu saya kan dulu di partai ini adalah dari pinggiran ya.
Kita udah pernah tinggal di Iwakuni, Jepang.
Aktivitasnya apa-apa saja dan apa yang menarik juga di sana?
Sekalian ada pertunjukan ini.
Ia berusaha menapaki garis sejarah perkerisan yang sudah ditorehkan leluhurnya.
Dan juga generasi muda untuk tetap semangat.
Nah, yang untuk desa paling ujung itu di hari ketiga. Jadi kalau total hampir 3 hari ya ke sana.
Populer dimainkan di kawasan Amerika Utara,
Namun bagi Brianna Blackhead yang putra remajanya Max dan Fred.
Belum lagi kalau melihat dinamika dinamika, saya kira Pak Wijayanto juga kan profesionalitasnya juga gitu loh.
Yang kedua, memang tahun ini adalah tahun yang agak berbeda.
Sehingga lahirlah band-band tersebut dan masih eksis hingga saat ini.
Aku langsung ke train station sama ada beberapa teman-teman aku juga yang pakai train station juga.
Rasanya paling mudah diterima.
Terima kasih banyak Mas Doni Herdaru yang merupakan Ketua Animal Defenders Indonesia.
Saya harus sertakan di sini di plasma ini, yaitu cek DPT.
Kalau dulu sesepuh kami itu kan bertapa.
Ini tujuan kami untuk sama-sama mengontrol DKI agar bebas dari banyak penyakit dan masalah dogmeat ini.
Para pembeli bisa menikmati nasi campur ini setiap hari.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Nizar.
Nah, kalau saat ini di dunia modern sekarang ini di Indonesia khususnya,
Seperti yang telah ia aplikasikan di tanah kelahirannya di Jatiwangi.
Kepada para pegawainya ataupun buruh, semoga komitmennya semua bisa terjaga dan THR bisa diterima yang menjadi hak dari para pekerja.
Data Kemenparekraf menunjukkan.

185, iya gue di sana jadi guard.
Tapi ya ini emang kesempatan diberikan sama suami sih untuk ya udah ke mana lah gitu.
Jadi sedikit kurang tersentuh ya.
Selama ini, akses memang menjadi kendala utama warga di hulu Sungai Seruyan.
Baik bagi yang melaksanakannya maupun yang tidak.
Dan juga memang hutan merupakan salah satu hal yang sangat-sangat dilindungi.
Terima kasih Pak Heru atas waktunya ya Pak. Ya.
Terakhir aksi yang dilakukan oleh para mahasiswa, Pak.
Dari kabinet-kabinet, anggota kabinet di pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, itu juga tantangannya adalah.
Ternyata hal baik ini muncul dari keinginan untuk belajar.
Dan pastikan juga kecukupan bahan bakar, saldo elektronik, dan juga.
Dan kita akan tergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Tapi masih mending daripada kalau kita beli di McD gitu misalnya.
Permintaan pertunjukan Barong dan Liong di Tahun Baru Imlek tahun ini.
Indonesia masih kekurangan SDM digital.
Kemudian setelah sore nanti jam 4.30 sore itu kembali nyetorkan uang, dihitung setelah sisa dari setorannya.
Apa lu ada review lain dari game?
Lalu bagaimana sikap pemerintah terkait tindakan yang melanggar undang-undang ini?
Perkembangannya soalnya semakin mengkhawatirkan ya Pak.
Karena tahun 2020 kan kita melihat situasi awal-awal pandemik, kontraksi ekonomi kan sangat kuat.
Termasuk sanksi istilah administratif itu adalah yang terkait dengan apa namanya.
Dan juga menanggulangi isu lingkungan.
Kenapa? Karena menurut saya Pak Hadi Cahyanto ini kan juga pernah mantan panglima gitu ya.
Bahkan di sepanjang jalan juga disuguhi pemandangan alam yang cukup indah.
Sekaligus menjadi kapten kapal.
Jadi mereka melihat sesuatu yang
Rupiah. Orang kan jual 1.000, kita naruh 800.
Namun karena banyaknya peziarah juga harus bergantian, Heranov, sehingga tidak melanggar protokol kesehatan.
Dan dia memiliki indeks glikemik yang rendah, sehingga dia aman dikonsumsi oleh, bahkan ya oleh penyandang diabetes.
Ada permintaan yang relatif meningkat menjelang Nataru.
Yang ingin divaksin, 81 orang bisa divaksin.
Selamat sore Pak Wahyudi, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, saya panggilnya Mas Nyarwi aja ya.
Ada budaya lain kebetulan yang sekarang lagi Gongsi Pacoy.
Ialah Ila Syafrila, seorang mantan pengusaha yang memiliki pabrik genting di Jatiwangi.
Pergelangan tangan kita dia yang bergerak.
Nah, tujuan ini karena kan kita nggak tahu batu bara itu habisnya kapan.
Apakah setelah makan ini saya jadi pandai kungfu?
Lebih tepat dimainkan negara lain untuk mediator di sana.
Tiap anjing baru kita nggak boleh gabung.
Karena di Pasar Mayestik lantai 2 ini banyak banget pilihannya.
Yang kemudian mengawal pertandingan.
Kalaupun yang punya keluarga mungkin tidak bisa setiap saat gitu.
Kemudian terekspos lagi satu steak yang 2 meter.
Cuma setelah lihat Instagram.
Karena ia dan Arief percaya bahwa industri genting bukan sekedar komoditas.
Selain sistem sosial yang kurang peka terhadap kasus bunuh diri dan KDRT.
Mahasiswa semester akhir di sebuah perguruan tinggi di Bandung.
Tak hanya dirasakan Wayan Suarta, Made Dharma asal Karangasem yang bekerja selama 20 tahun sebagai sopir angkot ini juga mengeluh kehilangan penumpang sejak beberapa tahun lalu.
Beroperasi di hampir 18 desa.
Of course, I hope my two
Jadi kita masih punya 6 menit untuk santai dulu sejenak.
Tetapi kalau Ukraina mungkin terlalu jauh-jauh dalam arti.
Kalau di atas gawang itu kita ada pasang namanya target.
Almarhum bisa lepas tanggung jawab dengan sempurna.
Saya melanjutkan perjalanan menuju Kota Pempek, Palembang.
Karena sekali lagi saum itu kan nggak kelihatan.
Itu berupa konsep, berupa function, dan berupa artnya.
Untuk kemudian mencoba mengatasi hal hal yang nanti akan muncul.
Paling jajannya cuma dikit, ekonomi lagi seperti ini.
Arus balik ke wilayah barat, apa yang harus disiapkan dan apa yang harus betul-betul diperhatikan oleh para pemudik?
Ini biasanya digunakan untuk hiburan masyarakat, hiburan para nelayan.
Perayaan Hari Idul Adha identik menyembelih dan berbagi hewan kurban.
Sangat mustahil untuk memberikan nilai uang pada dukungan yang sangat berarti bagi mereka. And it can be quite.
Laporan tenggelam nasional juga mengungkapkan bahwa 80% korban tenggelam adalah kaum laki-laki.
Yang fungsinya kurang lebih sama dengan keeper di dalam olahraga futsal.
Nah, sehingga kami lihat dalam situasi di mana global economy itu relatively volatil.
Banyak yang kurang menyadari bahwa dunia kita sekarang ini berbeda dengan dunia 70 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu, bahkan 30 tahun yang lalu.
Powernya itu di lengan kita, dorongan lengan kita.
NBL gue udah mulai ngikutin. Mm-mm.
Karena berangkat dari awal yang kita butuhkan adalah kriteria, setelah itu baru orangnya, kemudian asal muasal orang itu.
Itu aku pengen ngurus sepak bola.
Namun jika Anda bisa berkomitmen, maka Anda akan mendapatkan teman sejati seumur hidup.

Betul, hiking ini merupakan salah satu yang populer juga, Mbak, karena mereka pun kaget.
Bisa juga salah satu wisatawan mungkin selfie di situ ya, naik di papan sesaji itu, tempat sesaji.
Harus banyak sayur kita supaya lebih sehat.
Kami dari pengelola, salah satu upaya yang kami lakukan ya.
Ada 124 kandang di rumah singgah TPP.
Untuk melihat air mancur dari ujung Skydeck atau anjungan di halte Bundaran HI.
Selebihnya kita semua adalah saudara satu bangsa Indonesia.
Hal ini dilakukan untuk bisa melayani dan juga optimalisasi kapasitas layanan yang ada di gerbang maupun di rest area.
Mereka juga melakukan open adoption.
Di Malang, Jawa Timur, satu keluarga, yakni bapak, ibu, dan anaknya ditemukan tewas bunuh diri pada Rabu 14 Desember.
Jadi saya ikut suami tugas.
Gimana tuh caranya persiapannya?
Jadi maksudnya karyawan laki-laki yang tidak menghargai teman atau si pekerja perempuan ini.
Saya kira ini akan menjadi satu tren yang positif.
Sebelum kasus Kanjuruhan terjadi, sudah ada 6 supporter meninggal dunia akibat kecelakaan.
Dan diterima misalnya sebagai pemenang pilpres.
Tapi aku rutin penguatan terus.
Mereka juga sudah latihan tiap hari, mungkin itu unek-uneknya.
Nggak semuanya kan bisa.
Pamor yang ada di bilah keris itu sebenarnya itu pamir.
Dan aslinya patella tendon putus itu mestinya nggak terlalu efek banget ya.
Dan kemudian kalau kita lihat secara mendalam lagi.
Event di BSD.
Yang ingin menjegal pendaftaran Prabowo Gibran sebagai bakal capres-cawapres di Pilpres 2024.
Juga bukan urusan Sunni dan Syiah.
Kemudian media juga bisa melakukan surveillance.
Jadi kalau ngelihat itu dilempar, dipukul.
Karena aku kan aktif kerja juga ya, jadi kayak ini sebenarnya me time aku juga sih olahraga gitu.
Zumba merupakan olahraga yang menggabungkan tarian Latin seperti salsa, reggae, dan rumba.
Apalagi lebarannya nanti akan bersama keluarga di Indonesia.
Ah ya, unsportsmanlike foul itu ke si.
Biasanya kendala apa yang sering dihadapi ketika berlayar untuk ke desa-desa di bagian hulu?
Namun kami lihat secara jangka panjangnya dengan meningkatnya konsumsi Cina, Indonesia merupakan salah satu negara yang menjadi benefit akibat meningkatnya neraca perdagangan.
Kita melihat juga bahwa Hadi Cahyanto ini juga menjabat sebagai Menteri ATR sebelumnya.
Berikutnya di sini kan Pak Ahy.
Yang ramai dan sempat viral di media sosial.
Berarti mengecilkan ya atau menafikan ya kompetensi dari Pak AHY.
Jadi begini Mbak Rifana ya, terkait dengan pengawasan tentunya.
Bahkan Mahdi di sekolahnya itu
Betul, dan tim seperti juga anak kita, jangan merasa takut untuk bicara.
Ingat ada film namanya Spider-Man, ada dialog itu Uncle Ben mengatakan.
Apalagi kalau dimasak menggunakan pala.
Seiring meningkatnya jumlah kasus COVID, produksi oksigen digenjot menjadi 7.000 meter kubik per hari yang seluruhnya digunakan untuk kebutuhan penanganan COVID.
Tidak hanya membuat, pria tiga anak ini juga melayani servis ataupun reparasi pisau maupun senjata tajam.
Ada juga yang fokus pada pembuatan warangka masal.
Dan juga informasinya Irin Wardani langsung dari Cirebon, Jawa Barat.
Berpenghuni 47.000 penduduk tersebar total. Total ya.

Tahun ini, 2 tahun ke depan ini harus 25%.
Apalagi bagi Pertamina kan, kita nggak boleh berhenti nih menyediakan energi untuk seluruh negeri.
Aku ya gila, aku gak bisa lagi sih. Udah gak bisa, ini udah gak bisa.
Kemudian di Asia Timur begitu juga.
Jalan yang diwariskan nenek moyang mereka selama ratusan tahun.
Dan juga sebetulnya apa yang sudah kita keluarkan hari ini intinya adalah merespon dari kegelisahan yang selama ini.
Kendati di beberapa daerah penyebutannya berbeda.
Jadi kita mengadop makanan Western ke Indonesia dan kita konsep warung, di mana warung itu segala kalangan bisa masuk.
Apa saja yang menarik yang bisa tadi dari beberapa emiten yang bisa di hot pick yang bisa diambil ataupun mungkin bisa dikoleksi dengan kondisi IHSG yang masih sideways seperti ini, Mas?
Ini kan kalau fullback tuh crossingnya belok kan. Kalau
Kami berdampingan dan kami menyampaikan.
Agar fungsional dan nyaman.
Ya harus dari P3, harus dari PDI, atau harus dari ini.
Kedua, menggali keinginan dan kebutuhannya.
Saat ini bisa memasukkan peran keraton-keraton di Nusantara, termasuk di Solo khususnya yang kita bahas kali ini.
Akhirnya kita bisa mengisi.
Itu aja yang bikin energi kita jadi lebih banyak keluar.
Ya, menurut dari kami sendiri, Syailendra Capital, kami memiliki pandangan bahwa memang dalam satu kuartal ini
Seperti apa dan apa aja bahan-bahannya di Morning Tips berikut ini.
Anda boleh coblos fotonya saja.
Seperti apa nih Pak menanggapi ada Pak Mahfud cukup kuat saat ini beredar di koalisi Ganjar digadang-gadang?
Rasanya tuh segar, kayak manisan kiamboy gitu.
Dikasih mungkin kit 20 kali.
Akhirnya 2010 Jebor saya tinggalin.
Juga memiliki kesaktian membuat keris bertuah.
Karena tadi salah satunya adalah amanat konstitusi.
Sehingga kita harus cermat mengetahui apa penyebab memburuknya situasi di Timur Tengah.
Jadi miriplah seperti basket gitu ya.
Jarak melempar bisa beragam.
Artinya mereka sangat kotor.
Dan yang paling penting adalah sesuai evaluasi kami juga.

Di dunia yang tidak di atas negara itu dia berkembang.
Dari adanya Jatiwangi Art Factory.
Kontraktor bisa mulai proses pembangunan.
Karena ciri khas dari kendaraan listrik ini kan memang suaranya itu halus dan juga minim goncangan.
Tapi jumlah pintu masuknya itu kan tidak sebanding dengan jumlah penonton yang sangat besar.
Tiba-tiba center backnya yang senior.
Tapi gimana kalau ada olahraga yang menggabungkan antara basket dan futsal?
Bilang bahwa problem utamanya pemain kita kenapa.
Jadi arsitek akan berbincang dengan si klien.
Dan kalau kita kembali ke belakang, pada 26 Desember 22 itu ada gelombang pertama sebetulnya.
Dalam hari ini adalah Pak Jokowi.
Melati bisa mengeksplorasi pengetahuannya tentang beragam penyakit dan obat.
Tak hanya terkait ibadah, masjid juga menjadi tempat perlawanan terhadap penjajah.
Itu sih cara-caranya gitu, aturannya.
Oke, langsung cus ke mana pun mau pergi.
Mengubah gaya hidup memang tak semudah membalikan telapak tangan.
Ada tips dari Wisnu Untoro, chef sekaligus konsultan bisnis kuliner.
Bagaimana tanggapan Anda terhadap pernyataan dari Kepala Dinas KPKP tersebut?
2 hari lagi kita akan mencoblos di tanggal 14 Februari mendatang.
Ini untuk membuat seragam baju untuk identitas Pak Ganjar ya.
Kita ingin anak-anak ini juga bersama dengan orang tuanya.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Jadi ini sebenarnya hanya tentang keseimbangan.
Pokoknya kalau menjelang Idul Adha itu biasanya lumayan.
Selain itu, kerang juga kaya akan vitamin B12 dan zat besi.
Inilah pertunjukan air mancur menari di Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.

Menurun signifikan dibandingkan 3 sampai 4 kuartal sebelumnya.
Save Our Soccer sudah beberapa kali menyarankan kepada PT LIB dan PSSI untuk mengevaluasi kembali pertandingan di jam 20 atau 20.30 yang terlalu larut malam gitu.
Nek kurang, jadi ya madan.
Terima kasih sekali Koordinator Safe Soccer Indonesia Mas Akmal Marhali.
Karena baik di pihak Israel maupun di pihak Palestina.
Sudah ada sejak masa kejayaan dinasti Qing.
Saya kebetulan berkunjung menjelang Natal dan Tahun Baru.
Artinya Inggris kalau kita nonton sekarang dulu holiganismenya sangat luar biasa ganasnya.
Adanya praktik perdagangan penjualan dari daging anjing ini.
Namun di kota ibu kota kabupaten seperti Tarempa.
Maka dia akan menjadi pemimpin di kerumunan massa itu.
Ya itu permasalahan emang dari Indonesia tuh dari dua pertandingan ini ya.
Pejuang kemerdekaan dan menjabat sebagai wakil presiden Indonesia pertama.
Oke, terima kasih banget ya.
Kalau dari secara angka nasional mungkin lebih rendah.
Karena kita tidak mentolerir itu semua.
Dan adakah cerita yang paling berkesan?
Wen Jiabao, Perdana Menteri China ada di sana.
Satu tingkat kesulitan itu kita di teknik.
Jadi udah ada robekan kecil terhadap ACL-nya.
Nah, Pulau Bawean sudah menyediakan buoy-buoy di mana mereka bisa mengikat perahu mereka secara aman di dalam buoy.
Yang pertama adalah steaknya itu sendiri.
Sementara itu, penjual seragam sekolah mengaku mengalami peningkatan pendapatan.
Sama aja seperti di Texas, di San Antonio.
Sehingga mereka di sini biasanya kan anjingnya bukan anjing ras, anjing kampung.
Di kampung terpencil ini, mayoritas rumah mewah menghabiskan biaya hingga miliaran rupiah.
Selama ini ia mengobati anaknya, Muhammad Nafakis yang patah tulang.
AKBP Arif Rahman yang menjadi tersangka obstruction of justice.
AAU nya, yang university nya.
Tinjauan itu ditujukan untuk melaksanakan reformasi yang akan memastikan kelangsungan di masa depan.
Kita membahas banyak sekali konten-konten yang dihadirkan ini menjual kesedihan, ya kan, kemalangan, kesusahan.
Jadi pertandingan baru selesai, Filipina menang.
Bis berbahan bakar minyak gitu Pak.
Ketika melakukan perjalanan panjang, jangan memaksakan diri untuk menyetir.
Adapun gorengan, sate-satean, dan nasi bungkus.
Namun demikian kita juga harus memberikan effort kepada teman teman petani.
Aku belum masuk timnas senior di saat itu, aku masih anak umur 14 tahun.
Tadi sempat tertarik juga tentang pembahasan anomali di masa jabatan Presiden Joko Widodo.
Saya waktu itu wakil ketua umum Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia.
Selain Zumba, Freedom Fest juga dimeriahkan dengan game seru 17-an.
Ini juga selain merawat lingkungan, ini juga langsung.
Merambah berbagai penjuru dunia dengan berbagai cerita.
Bagi para nelayan-nelayan yang sedang melaut.
Masih muda gitu ya, juga dengan pendidikan yang bagus background.
Ika memiliki tugas berat, yaitu meyakinkan generasinya untuk mencintai keris yang terlanjur dianggap benda syarat klenik dan mitos.
Jadi kenaikan ini memang serempak terjadi di 10 universitas negeri di Indonesia.
Jadi tiba-tiba ada seniman-seniman yang cukup hebat datang ke sini.

Hampir 90.000 rata-rata nasionalnya.
Pasti banyak akhirnya berguguran gitu bisnis.
Dia lob ke wing kanan ke steal. Luar.
Hal itu yang menjadikannya lebih mudah diadopsi di berbagai negara sebagai social drink.
Mereka yang menjual di sana menyatakan bahwa setidaknya satu hari.
Bahkan ini kan anak Presiden SBY ya.
Sebagian besar masyarakat tidak mengetahui langkah-langkah pertama pertolongan.
Pasalnya, kepada rajalah pakem keris itu dijaga kelanggengannya.
Setiap tahun, luas dan ketebalan es yang meleleh.
Pelatihan dari Maksudnya kita nggak usah ngelihat yang pas lagi di match up dijaga deh.
Sudah selesai dengan putusan MK dan kemudian sudah.
Jadi tahu ya, jadi yang dimaksud bukan angka positivitasnya sendiri, tetapi lajunya, akselerasinya.
Pada tahun 2024 ini, pertunjukan air mancur dan video mapping.
Have special called lessons, so they might go one on one or you can go.
Namun dengan masa jabatan 7 hingga 8 bulan saja,
Tatap muka ada kenaikan dibandingkan dengan sebelumnya.
Begitupun juga AHY ini sempat beberapa kali bertemu dengan Presiden dalam beberapa kesempatan.
Karena saya start dari bawah juga kan, seorang engineer di lapangan gitu.
Ya kita sebagai anak basket yang so tau kan boleh kan.
Jadi pohon-pohon ini mungkin kalau banyak orangnya ya tidak akan berdiri seperti ini.
Aktivitas seni mulai masuk pada kehidupan warga sehari hari.
Udah, terus aku setelah itu ngomong sama pelatih.
Dan harapannya buat sepak bola putri juga bisa sesuai dengan.
Pergerakan IHSG akan cenderung bergerak sideways.
Ingin kita bantu seperti itu.
Satu wabah, kalau kita bilang virus yang harus kita antisipasi.
Pengakuan yang secara real kita sampaikan dan kita buktikan kepada para pekerja.
Nanti bisa dibantu melalui mobile aplikasi Jasa Marga Travoy atau bisa menelpon bantuan di One Call Center 1408.
Karena di sana banyak pekerja migran Indonesia.
Nah, selepas KM 13, jalanan mulai bergelombang dan harus hati-hati.
Anda akan menerima surat suara kuning.
Dengan rombongan sang mempelai wanita, Diva Nuryanti.
Kadang-kadang ada yang bahannya kurang ini, wah ini nggak ini, ya kan?
Tapi bukan tidak berarti tidak bisa dilaksanakan.
Dan itu menurut salah satu ahli kehutanan yang kita pernah bawa, dia tidak pernah melihat pohon keruing namanya. Keruing.
Asesmen situasi COVID-19 Jawa Timur secara umum berada di PPKM level 3.
Orang butuh yang memang manis, tetapi nggak yang harus.

Tenaga dan pikiran yang luar biasa.
Tapi ketika itu UEFA melakukan aksi cepat tangkap terhadap kasus ini.
Ia menancapkannya dengan menyelenggarakan beragam festival yang melibatkan masyarakat.
Dan itu yang dilakukan oleh ibu-ibu di rumah.
Mereka bisa hidup berdampingan dengan damai, dengan toleransi yang sangat tinggi.
Dan keselamatan peserta didik.
Agar sumber air di desa desa bisa dikonsumsi dengan aman.
Tadi ada sedikit kata-katanya yang bilang sering.
Oh, kalau empu zaman dulu itu.
Itu juga masih menjadi PR hingga saat ini.
Dan tidak semuanya diproses secara hukum.
Kita juga istilahnya melihat, melakukan semacam verifikasi terkait dengan istilahnya pelanggaran terkait dengan THR ini.
alasan inilah yang mendorong tim peneliti bmkg kembali melakukan penyusutan es
Karena Nusantara English Club itu gratis, Bu.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan ingin Garuda bisa menjadi maskapai yang kembali produktif dalam hal jumlah pesawat.
Dikomunikasikan oleh PSSI.
Ikut mencarikan solusi atas ketiga konflik yang tengah berkecamuk di Eropa, di Asia, dan di Timur Tengah itu.
Sanksi tegas seperti apa memang yang diharapkan oleh tim Animal Defenders Indonesia untuk bisa menertibkan adanya penculikan,
Jadi kita tidak bisa mengetahui atau kita bisa mengambil sampel dari anjing tersebut.
Selain aturan main yang banyak mengadopsi peraturan dalam basket dan futsal.
Kedatangan mereka itu berbeda dengan pada saat.
Nah,
Terbilang unik karena hanya dapat ditemui saat hari pasar, yaitu setiap hari Sabtu.
Aku cuma modal kayak mental sih.
Hanya kita memiliki keuntungan karena harga kenaikan komoditi.
Turun-temurun dari orang tua kita yang dulu-dulu.
Nah, saat desain dan spesifikasi yang telah dirancang oleh arsitek dan interior designer sudah siap,
Artinya apa, tanggung jawab ya, selama itu dilakukan secara bertanggung jawab eh, dan penuh dedikasi.
Ke Jakarta, nanti kita fasilitasi semuanya.
Ini dia di belakang saya ada pertunjukan video mapping di Tugu Monas.
Sesuai yang dicita-citakan oleh sang proklamator kita.
Harus kita lihat ya, bergabungnya Demokrat.
Dan dianggap wajar mungkin bagi beberapa orang. Bagi beberapa orang.
Bapak, seperti pembukaan saya tadi bahwa kondisi dunia saat ini tidak dalam kondisi yang baik-baik saja.
Masjid Jami Angke Al Anwar memiliki beragam fungsi bagi masyarakat kala itu.
Aku ikutin aja semua rencananya sih.
Karena kapasitas stadion. Karena kapasitas stadion itu hanya 38.000.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Rusia kini menghadapi dampak kematian.
Kemudian upaya-upaya diplomasi juga tentunya diambil oleh berbagai negara.
Inilah kebudayaan kita bermacam-macam ya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Jatuh sekitar 80 km sebelah utara Darwin saat latihan.
Gunung Rinjani, tapi itu jalur
Oke. Jadi kita benar-benar introducing new brand. Kemudian yang paling susah kedua adalah memang kemarin ketika pandemi.
Gue mau main bola atau gue mau apa, yaudah deh.
Atau khususnya Ibu Megawati Soekarno Putri dengan ketua umum yang lainnya termasuk saya, yaitu ya tentara secara khusus.
Mengingatkan kabupaten kota untuk mengaktifkan kembali tim tracing dan melakukan pengawasan.
Setelah korban terlepas, segera angkat menjauh dari sumber listrik tersebut.
Nggak akan ada lambungan lonjakan.
Maksudnya didapetin di tim yang sekarang itu.
Panjang banget nih, kayaknya menarik banget nih bahasan soal flexing ini.
Jenis surat suara yang akan Anda terima nanti di TPS.
Pelanggan menyerbu untuk sarapan pagi.
Syukur-syukur kalau terjadi solusi damai.
Sehingga pada saat petani mengalami produksi yang tinggi.
Antara Hamas, Israel, Palestina dan juga Israel.
Kemudian saya naik ke anjungan halte.
Kementerian Kesehatan menyebut konsumsi gula tentu perlu dibatasi.
Bukan hanya antara Israel dan Palestina, Israel Hamas.
Udah langganan. Cuma ini aja ada angkot. Ah.
Ya dulu masih takut-takut untuk ketemu dengan Pak.
Menjajakan dagangan dengan live streaming menjadi kiat baru para pedagang.
Pasti bakal ngundang-ngundang teman-teman yang ada di dunia basket, pelatih, pemain.
Banyak kok yang dapat kesempatan di Indonesia, cuma mereka tolak aja.
Tidak ada hukum pidana yang diberlakukan akibat kelalaian.
Tapi dia juga punya tanggung jawab.
Tempat saya berdiri ini merupakan jalur pintu masuk ke makam utama Syekh Maulana sendiri.
Kemudian ini ada Mbak Titik ya.
Itu tidak akan sukses tanpa adanya human capital yang berkualitas.
Nah, kemudian selanjutnya karir Pak Sandi di bidang organisasi.
Masjid pusatnya Korea itu kan ada di Itaewon.
Yang mengatur lalu lintas.
Pintu yang misalnya orang keluar masuk ke dalam ke stadion, ke ini ke putaran itu cuma satu arah kan.
Strategi Capres Anies tersebut bukan hal yang baru.
Karena memang konsekuensi daripada penyaluran subsidi tepat sasaran adalah kenaikan harga LPG 3 kg.
Misalkan Mesir, Qatar, dan di belakang itu juga Amerika Serikat.
Tujuan permainan woodball memasukkan bola ke dalam sasaran yang telah ditentukan.
Dengan perpaduan seni arsitektur yang berbeda.
Jauh lebih berat dibanding tahun-tahun sekarang.
Nah, kita harus tahu batasan komoditas itu apa.
Keraton yang cukup terkenal, yaitu Keraton Surakarta di Solo, Jawa Tengah. Terima kasih dan sampai jumpa kembali. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Dalam FIFA Safety and Security Stadium Regulation itu di pasal 19 poin B disebutkan bahwa senjata api dan gas air mata tidak boleh masuk ke dalam stadion. Paling
Aduh, pusing, pusing, pusing.
Tetapi kalau sekarang kita lihat semua sektor, termasuk energi yang selama ini kan didominasi oleh laki-laki.
Itu namanya gertakan, ancaman itu selalu ada.
Bu Nicke sendiri di Pertamina menerapkan kepemimpinan yang seperti apa sih, Bu?
Kayak udah akhir-akhir tuh. Iya, masih di Madrid.
Lu bahaya, lu didik terus tuh jadi center.
Bagi beberapa orang, rasanya kurang lengkap jika tak menyantap kerang ketika sedang menikmati hidangan laut.
Deputi Satu Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan Badan Pangan Nasional, Bapak Igusti Ketut Astawa.
Sebelum digunakan oleh penyewa.
Teksturnya lebih soft dia, dan kalau bawang bombay kan di mata yang putih lebih berasa gitu.
Kemudian juga fasilitas yang lain penunjang.
Ya, memang seperti yang diprediksi di awal bahwa akan ada terjadi dua gelombang.
Panjang itu dimulai dari yang kecil dulu ya, Mas Anggi ya.
Saya sih pengen bilang sengaja, tapi sebetulnya enggak.
Aku bakal selalu bolak-balik Indonesia pastinya.
Ada di sana yang jual oncom dari dulu tuh ya ada di situ.
Hingga kini, Pertamina terus melangkah sebagai pilar utama dalam industri energi.
Part of the community and participate in.
Misalnya kita membutuhkan suara musik yang melantun mendayu-dayu gitu, apa ya udah kita bikin suling tanah, misalnya terciptalah suling tanah.
Gue nanya itu tuh hamin sebulan sebelum ini dimulai.
Kalau semuanya ke Eropa nanti siapa yang main di Indonesia?
Mas Akmal, ini tragedi yang terjadi di Stadion Kanjuruhan ya. Ini kan big match antara Arema FC versus Persebaya Surabaya.
Tapi kalau kita menggunakan alat ya itu bisa beberapa jam aja tergantung dengan kekuatan wattnya itu ya.
Karena mereka masih punya chance lebih baik tuh untuk merawat gigi mereka.
Yang pertama adalah penguatan subsidi pupuk.
Setiap pemesan, orang yang memesan keris, dia akan menanggung hajat hidupnya sampai keris itu selesai.
Ya mungkin nanti abis ini kita rundingkan ya.
Fund Manager Syailendra Capital. Selamat pagi, selamat bertugas kembali, Mas.
Itu mengatakan yang intinya, Ukraina, senjata yang kami kasihkan ke Anda dari NATO bisa saja digunakan untuk menyerang sasaran-sasaran militer di Rusia.
Tetapi tensions masih tinggi.
Begitu pula Sri Utami atau Meme.
Atau lari lagi ke growth kita menjadi turun juga karena konsumsi rakyat menurun.
Tidak hanya karena harga sewa yang harus mereka bayarkan setiap bulannya.
Ini semuanya berjalan, saya tidak pernah membayangkan bahwa ada di posisi ini hari ini.
Tapi nggak bakal bisa develop pemain sebagus adanya liga. Iya.
Kita sama-sama harus tahu bahwa adanya praktik ini juga sangat terkait dengan supply dan demand.
Dan itu fakta pernah terjadi gitu di sepak bola kita.
Banyak orang yang baru datang ke Australia.
Di lingkungan sekolah atau di lingkungan kampus Alvin sendiri ini bagaimana?
Sehingga ini juga bisa kita lakukan antisipasi jangka pendeknya.
Fungsinya sama dengan es di wilayah kutub utara dan selatan sebagai termometer bumi dan dapat menjadi reflektor radiasi matahari.
Kartika Bagus, Karanganyar, Jawa Tengah.
Apa perbedaannya dengan tahun 2018 atau pengamatan sebelumnya nih, Mas?
Sementara belum semua puskesmas pembantu atau pustu.
Ya, kalau dari pengamatan sebelumnya, atau yang terakhir 2018 yang kita visual juga.
Jadi kita diamanatkan untuk tidak acuh tapi peduli apa yang terjadi di dunia ini.
Jasa mencukur rambut yang dulunya dipandang sebelah mata, kini bertransformasi menjadi ladang cuan bagi mereka yang berkomitmen kuat menggelutinya.
Jadi apa ya, sekaligus lah.
Anda kembali menyaksikan special interview bersama dengan Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Berbicara mengenai konflik Palestina Israel baru-baru ini.
Karena ada efek jera dan mereka nggak ya, seyakin yakinnya tidak akan melakukan tindakan bodoh itu.
Kementerian Pertanian mencatat daging buah pala bergetah.
Itu tidak ada peran formal.
Yaitu harga avtur yang tinggi akibat mahalnya minyak mentah dunia dan jumlah pesawat tidak.
Jadi yang memang bisa langsung menjangkau ke desanya.
Dan insya Allah nanti akan Idul Fitri di Indonesia.
Dimiliki Partai Garuda dengan persentase 42,86%.
Nah, sebelum itu bisa diceritain nggak sih, Shalika, proses kamu akhirnya bisa dikontrak sama Roma itu seperti apa sih?
Secepat itu ya dibanding sama sebelumnya ya. Baru selesai PON.
Dan ini untuk pertama kalinya menang.
Sudah hampir 300 berarti ya penonton sepak bola yang menggali kuburan di pertandingan sepak bola begitu ya.
Yang perempuan itu ditempatkan sejajar dengan laki-laki dalam urusan.
Yang indah ini, two state solution, kok sulit sekali diwujudkan.
Dan kalau pesta sedang diadakan.
Ya sebenarnya banyak juga jenisnya, mungkin ada puluhan ya.
Terus ada arugula atau orang biasa manggil juga rocket lettuce juga.
Tidak ada polisi yang berjaga, tidak ada petugas parkir yang berjaga untuk mengatur lalu lintas.
Untuk ditindaklanjuti, untuk segera mungkin untuk dirujuk, dibawa ke rumah sakit.
Sementara terkait adanya gugatan baru soal batas usia capres-cawapres.
Kalau kita mengacu pada rate dari 2016 ke 2000.
Memang banyak yang rekomendasi, terus kan kemudian kebetulan aku juga perias.

Pak, berarti apa pertimbangan P3 untuk mengusung Pak Sandiaga?
Pada 2005, dia merasakan bisnisnya tidak berjalan baik akibat adanya industri baru yang berkembang di wilayah tersebut.
Dari praktik penjualan daging anjing yang ada di Pasar Senen.
Karena dukungan yang diberikan Demokrat dalam pres kemarin ya.
Juga ada kalau di pemasaran, di hilir, kan di seluruh penjuru negeri.
Kita kan mesti istilahnya kasarnya kita mesti ganti.
Ruang itu kalau yang seandainya tidak mampu membayar.

Dan lu tahu kan coaching.
Kapal wisata yang biasa membawa pengunjung Taman Nasional Tanjung Puting ini disulap menjadi klinik terapung dengan segala fasilitas.
Ketimbang kenikmatan panca indera.
Pak SBY, tadi kita sudah berbicara lebih mikro ya Pak.
Mengarah kepada baju coklat ini adalah yang menentukan atau baju coklat ini sebagai simbol dari salah satu institusi begitu atau seperti apa dugaan Mas Doni?
LSV bermitra dengan organisasi dan sekolah untuk memberikan program berenang kepada kelompok.
Pesawat STOL ini sudah dipesan oleh TNI AU dan mampu terbang hingga ketinggian 10.000 kaki dengan bahan bakar 75 liter.
Terutama kalau kita bicara untuk dua komoditi, beras dan cabai serta gula, Pak.
Jadi om gua itu sempet, lu kalau tahu Kalila basket dulu banget tuh.
Nah, ini kreativitas yang salah tempat jadinya.
Yang bekerja di orang Belanda ini, pekerja rumah tangga atau apa pun.
Olahraga atau permainan ini termasuk masih asing dan belum populer di tanah air.
Selama aku lagi di waktu di mana aku cedera nggak bisa ngelakuin banyak.
Untuk kelangsungan demokrasi di Indonesia.
orang yang beragama dan berpengaruh untuk pendekatan mengambil dua puluh dua puluh satu dari kohortan ndis
Tentu saja sumber air minum tanahnya nggak banyak. Pulau Bawah memastikan kalau selama dia beroperasi.
Pesanan. Pesanan, Pak ya. Seperti peso potong, peso boleng.
Kalau itu ya urusan Iran sama Israel.
Tidak peduli juga gitu.
Dalam dirinya, jangan-jangan orang mempertanyakan itu. Akhirnya dia terdorong untuk membeli sesuatu.
30 udah sampai ya, Bu ya. Ibu menurut cukup nyaman dan nyaman, Bu?
Kerang juga mengandung asam lemak omega 3 yang baik bagi kesehatan jantung.
Dan East Asia Summit itu Indonesia saya pribadi ikut membentuknya dulu.
Budaya minum teh dari Barat bisa diterima di Indonesia.
Untuk mempelajari serta berkarya bersama warga Jatiwangi.
Yang menunjukkan filosofis pada potongan-potongan proses pembuatan keris bertuah.

Karena listrik, kena air, kena genangan gitu, Pak.
Nah, kalau ada yang berpendapat begini, ini kan masyarakat kita punya semangat yang tinggi.
Di sini ada papan tulis dan beberapa bangku kayu.
Hingga melarikan diri ke Dumai dan Malaysia.
Jadi Anda hanya perlu naik ke arah Skydeck-nya, kemudian perlu mengantri.
Menurut Dianus Wantari, peneliti dari Pusat Studi Hukum dan HAM Universitas Surabaya atau Pusham Ubaya.
Biasanya merupakan titipan dagangan warga sekitar.
Ia sempat membersamai Dr. Viko berkeliling menggunakan kapal longboat.
Seneng lah, lama nggak sekolah udah hampir 2 tahun, jenuh lah.
Kalau forum ini ada, namanya regional architecture ini ada di mana-mana.
Kita akan melihat bahwa saham-saham small cap ya dengan kapitalisasi let's say dari 10T sampai 2T itu bisa ada upside dibandingkan dari big cap-nya. Wah.
Jadi kalau rame itu kesannya kita sibuk tuh orang sempat rame lalu lalang dan itu bikin nyaman.
Medsos, media itu termasuk LSM, ormas-ormas.
Dan juga pengawasan yang lebih besar terhadap penyedia layanan.
Media sepak bola gue seneng moto, tapi gue hobi juga basket gitu loh.
Yang sah itu adalah jika Anda mencoblos untuk pilpres, foto kandidat, atau Anda boleh juga mencoblos.
Kuliah sampai jam 5 sore.
Kayak kita manusia juga, mau sampai kalian ngomong Cristiano Ronaldo, bla bla.
Selain memastikan stok kebutuhan oksigen aman, Ganjar Pranowo juga menjamin kelancaran dan pemerataan distribusinya ke rumah sakit.
Tapi pas aku udah umur 13 tahun.
Kita ada peninggalan yaitu Museum Batubara.
Yang sebelumnya kan dikelola oleh asing.
Gak puasa kayak aku ngerasa bersalah. Ya udah akhirnya aku puasa.
Menurut pandangan Bapak sebenarnya dengan serangan-serangan yang begitu ofensif.
Bersaing begitu. Apa yang kurang?
Dia di dalam kesehariannya itu biasa-biasa hidupnya.
Jabatan-jabatan dan pekerjaan-pekerjaan itu pada orang-orang yang sudah dikenal.
Sport science-nya juga belum sebagus sekarang.
Kalau mereka melanggar aturan mengendari kendaraan, kita lakukan penilangan.
Namun keberadaan Jav tidak membuatnya luput akan keberadaan genting di Jatiwangi.
Kemarin kita baru aja buat kompetisi antar SMA gitu.
Usai dikeringkan, daun stevia kemudian diproses agar memiliki cairan ekstrak stevia.
Yang hingga saat ini juga masih menjadi PR besar.
Siapa yang berhak berada di wilayah itu.
Adalah kunci sukses pertunjukan Sanggar IG.
Juga kebantu gizinya juga, alhamdulillah juga seneng aslinya, Pak.
Dan tiga jari kanan memegang sisi depan cangkir.
Apa ya, atau kesiapan di toko Asia yang kita beli gitu.
Sekarang diperkirakan dari data April 2022 dari satelit Sentinel itu sekitar setengahnya.
Dan makan malam, yang lain makan malam, malam aku ikut.
penjualan arang kayu mengalami peningkatan cukup pesat lantaran arang banyak dibutuhkan warga masyarakat untuk mengolah daging
Jadi menurut aku daripada dihujat, dicaci maki bilang ya kalian udah keluar juga gak dapet main.
Paling ya 5.000 aja sudah termasuk.
Apa yang sebenarnya bisa Indonesia lakukan?
Fasilitas yang ditawarkan pun beragam.
Saya pimpin ini kalau bisa barang ini jangan dia hilang.
Sehingga akhirnya menyebabkan banyak sekali perusahaan-perusahaan yang terdampak.
Jadi saya bisa melihat terumbu karang tumbuh di atas batu hitam.
Terus makan nasi, ini membuat kita jadi lebih segar aja.
Tim-tim Asia yang lain aja kayak Cina.
Bulan pertama itu terjadi memang harga di bawah harga acuan.
Selain kondisi kendaraan itu kan kondisi.
Karena buat kami jelas ini harus ada yang bertanggung jawab.
Dan menghasilkan kolom letusan setinggi 3.000 sampai 5.000 meter.
Dan bisa kita perkirakan nanti jalur arteri sendiri ini akan jadi jalur yang padat.
Mulai dari pukul 7 pagi hingga pukul 10 malam.
Nah, jadi di Pasar Mayestik lantai 2 ini nggak cuman kita bisa bikin kebaya, baju dress, ataupun jas kayak tadi saya tuh.
Pertunjukan yang digelar oleh Sanggar Aijia ini.
Oleh karena itu kita berharap dan dunia harus berupaya, bukan hanya Perserikatan Bangsa-Bangsa, tapi semua peduli dan sama-sama mencari solusi.
Ada sekitar 15 sampai 17 unit ini ada di kota Surabaya.
Untuk langsung mencoba keseruan bermain fullball.
Kalau kita ingat pada tanggal 1 April kemarin, Israel menyerang konsulat Iran di Damaskus.
Biasanya, untuk keris ageman, besi.
Itu yang juga menjadi penghambat.
Yang meminta hanya gubernur berusia di bawah 40 yang bisa ikut Pilpres.
Tidak ada catatan tertulis, karena cerita ini diturunkan secara tutur dari mulut ke mulut di lintasan generasi.
Dan masih belum tahu kapan dibuka.
Ataupun sudah mengalami kepadatan arus lalu lintas yang cukup panjang.
Langkah-langkah dalam rangka pelaksanaan stabilisasi pasokan dan harga pangan.
Yang tentu saja memerlukan biaya dan tenaga.
Mengendalikan emosi agar bola yang dipukul bisa tepat sasaran.
Karena di sebagian ruas masih dalam proses pekerjaan dan terdapat perpindahan jalur.
Sebelum kalian ngatain kita, kita udah benci sama diri kita sendiri.
Tapi yang menarik ini anggotanya bukan cuma perempuan loh.
Kemudian bawah lautnya ditumbuhi.
Pasir yang menghubungkan dari Pulau Bawah ke Pulau Merbeh.
Permainan yang dinamakan cornhole ini memang baru mulai berkembang.
Jadi ketika warga di pulau lain menggelar pesta,
Supporter Persija tidak boleh datang ke markas Persib.
Tapi aku operasinya di Itali gitu.
Penggantinya ditunggu saja, nanti segera kita putuskan.
Warga desa Kualin, Kecamatan Kualin itu diduga digigit anjing rabies pada tanggal 14 April 2023 dan menghembuskan napas terakhir pada Minggu 11 Juni. Ya.
Karena kebetulan saya punya klien di sini.
Baginya, itulah aspek spiritual.
Anda juga boleh mencoblos nomor urut dan logo partai pengusung.
Gambar utama pahlawan nasional di bagian depan dan tema kebudayaan juga alam Indonesia di bagian belakang.
Kita antar mereka ke Minaraya.
Airnya tak hanya dimanfaatkan untuk mengairi ladang, budidaya ikan, mandi dan memasak.
Dan kemudian menyelesaikan masalah secara damai.
Kalau dulu misalnya ikan dibom atau mereka.
Steward ini biasanya menggunakan pimpinan pimpinan supporter.
Yang kompeten berani bicara hari ini.
Aku cinta makanan, tapi aku nggak bisa makan. Iya.
Begitu juga dengan bunuh diri di Malang yang diduga karena terbelit hutang.
Tapi favorit saya cumi karena kebetulan saya sukanya seafood.
Itu kebantu juga sama si Vincent terus.
Saya sering mengatakan, Mbak Caca, bahwa.
Nggak rugi kok, nggak rugi.
Itu sedang kita upayakan sehingga importasi bisa kita percepat.
Jadinya kami dampingin di bahasa Inggris.
Warga bersikeras agar para pengungsi segera dipindahkan ke daerah lain.
Semua pemain-pemain Australia yang bagus dulu main di situ.
Kemudian di mana TPS yang Anda lakukan nanti.
Agar kepala dari wilayah DKI ini tahu jajarannya seperti apa.
Ini mungkin harus kita, bawang merah juga mengalami koreksi harga yang rendah di bawah harga acuan.
Dan juga kita melalui Dewan Pertimbangan masukan-masukan Dewan Pengupahan Nasional.
Hadir ya ketika Islam itu sudah cukup ramai di Indonesia ini.
Namun masjid ini juga menjadi lokasi dari sejumlah pertemuan rahasia yang digelar untuk mengatur strategi.
Dari Disco Pantera, DJ Norebang, Fabio Asher, Ben Sore, dan Malik The Essential. Mentari Tanzil, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.
Aspek konstitusi, kemudian tanggung jawab sebagai negara yang besar yang tadi Bapak sampaikan ya.
Raffis Arinugraha, Denny Irvan, Jakarta.
Saat pengasingan bersama Syahrir, Hatta membuka sekolah sore di Banda Neira.
Masuk dibiarkan berjatuhan korban setiap harinya itu.
Sehingga mudah-mudahan ini dengan surat edaran yang sudah kita keluarkan.
Desember. Iya, tapi ya kita nggak tahu.
Nah, memelihara dan memberi seekor anjing hidup yang layak bukanlah hal yang mudah.
Oke, jadi nggak apa-apa capek-capek sekarang.
Dari Auswim mengatakan untuk menemukan program.
Karena udah di Inggris dari dulu umur 16 tahun tuh.
Serta pendekatan baru terhadap penyakit psikososial dan kemampuan.
Selain di Jakarta, komunitas cornhole aktif telah tersebar hingga ke Bandung, Malang, Bali, Bangka Belitung, dan Medan.
Dalam sebuah pernyataan yang dikeluarkan oleh para pendukungnya.
Itu kita doakan semoga nggak.
Kita menelurkan ide-ide inovasinya malah ke komunitas itu.
Sejumlah festival rutin diselenggarakan, mulai dari tahunan, 2 tahunan, hingga 3 tahunan.
Lalu kami berpikiran bahwa keluar terbaik adalah kita akan bawa ke pidana dan perdata.
Dan memang warga karena saking banyaknya harus bergantian, atau maksud saya peziarah harus bergantian masuk.
Berdiri di atas lahan seluas 400 meter persegi,
Sehingga kami berinisiatif untuk jemput bola.
Membuat aturan defisit fiskal menjadi 2% terhadap PDB.
Sebelumnya di Boven Digoel, Papua, lalu dibawa ke Banda Neira.
Dan benar saja, memasuki kilometer 120, kami sering menjumpai sisi jalan yang sedang diperbaiki.
Pembuat sikep atau jimat raja, dan Ju Asri, panglima perang keraton.
Jadi ini yang terus kita inikan.
Dan terakhir adalah aspek kemanusiaan dan juga ada dampak ekonomi yang sebenarnya sudah terasa secara langsung bagi Indonesia.
Mungkin dia karena habis masalah kemarin kali ya, jadi kayak.
Sebelum kasus merebaknya virus rabies pada HPR ini, binatang anjing memang rata-rata di Kabupaten Timor Tengah Selatan ini tidak banyak masyarakat.
Nah, ini akhirnya semacam one state solutions.
Dari olah TKP, polisi hanya menemukan sisa-sisa reruntuhan dan aneka sesaji.
2023 sampai dengan 13 Juni 2023, dan hari ini tanggal 4 diperpanjang lagi selama 14 hari ke depan.
Dan melupakan itu semua.
Berada di sisi utara kota Surabaya.
Nanti yang memang itu sudah termaktub di dalam.
Mbak Lulu, kalau Mbak Lulu lihat sebenarnya apa sih yang menyebabkan orang-orang itu suka flexing begitu ya?
Jadi susah juga mau GoFoodin makanan.
Rata ratanya secara nasional itu pun tidak terlalu tinggi di atas harga acuan.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia TV,
Namun belum ada kepastian ke mana mereka akan direlokasi.
Ini tentu sudah dipertimbangkan manfaat dan mudaratnya.
Dalam sehari, mata sapi yang disediakan
Karena di under 19 tuh banyak pemain yang masih di bawah umur.
Minta untuk diinvestigasi secara
Perbedaan alat kerja tidak serta-merta membuat keris yang dibuat menjadi tidak bertuah.
Tapi kan aku tadi pengen gak puasa.
Usia puncak es abadi Indonesia diperhitungkan tidak lama lagi.
Benar-benar para pemudik ini sadar.
Iwakuni ini walaupun kota kecil tapi sudah terekspos sama multicultural.
Tapi mata pencarian sebagian besar.
Salah satu viewpoint di trekking di bawah reserve yang kita di mana bisa melihat the
Apa yang diraih oleh Pak Ganjar ini adalah hasil perjuangan dan prestasi yang hakiki karena dia tidak mendapatkan dukungan oleh.
Selain menjadi bumbu masak, pala juga bisa menjadi alat bermain.
Sampai ketemu ada pelatih yang mau latih one on one.
Pedagang mengaku untuk dapat bertahan melanjutkan roda kehidupan.
Ini Mas Alvin, udah berapa lama sih ngomong-ngomong nggak pulang ke Indonesia?
Itu pilihan yang mereka lakukan, mereka ambil.
Terjadi boikot terhadap produk-produk Israel di mana-mana.
Bisa dirasakan lebih banyak warga desa.
Bagian selatan dari Palestina.
Pada tahun 2020 lalu, tersangka juga pernah berada di pengungsian etnis Rohingya di Aceh Utara.
Dan yang kedua yang juga maha penting adalah
Aduh, benar-benar nggak ada job sama sekali sih tahun lalu.
Dan obstacle-obstacle yang ada di sana gitu.
Lalu berapa dan kampus mana saja yang mengalami kenaikan? Kita akan melihat UKT naik, orang tua ikut panik begitu ya.
Baca lagi komen-komenan kan kayak aduh buat apa sih udah.
Tahun depan bagaimana pengelolaan.
Padahal baru berapa hari lalu. Kapan?
Di sini kalau Anda beruntung cuaca sedang cerah, Anda bisa melihat matahari terbit dan matahari terbenam.
Oke, berarti dugaannya yang berbaju coklat ini adalah.
Di mana raja atau keraton itu masih punya pengaruh dalam kehidupan kenegaraan begitu.
Jadi pas banget tuh ininya Pertamina ya.
Kan sebelumnya dia di Milan kan.
Pengalaman sebelumnya, munculnya penularan dan mutasi baru bisa menimbulkan efek domino ke negara lain.
Dan keterwakilan perempuan itu menjadi apa namanya penanda bahwa demokrasi memang ada untuk semua, hadir untuk semua begitu.
Misalnya banyak tulisan-tulisan atau kitab atau buku-buku yang dikarang oleh para pujangga di Solo.
Adanya Rumah Pelita ini.
Nah, ini kan politisi potensial juga ya, Mas Freddy.
Kalau saya kan pengusaha-pengusaha kecil aja gitu.
Cuma hilangnya itu diambil, kita tidak tahu.
Karena meskipun kita punya banyak tempat sejarah yang ada, tapi kalau tidak dirawat ya sama saja dia akan rusak.
Jadi Naya, kebutuhan yang paling utama itu bukan hanya kemenangan, tetapi bagaimana setelah menang itu kemudian.
Kemudian DPR, DPD, dan DPRD.
Atau juga misalnya dari Asia Selatan, dari India, Pakistan, Bangladesh.
Setiap harinya, anjing-anjing dilepas di halaman luas untuk bermain.
Juga menarik perhatian Viko untuk berbuat lebih.
Ini dia menu pertama kita.
Itu adalah tindakan dari perusahaan.
Di CNN Indonesia Today sangat menginspirasi.
Lalu sejauh mana penanganan wabah rabies di Nusa Tenggara Timur, khususnya di Kabupaten Timor Tengah Selatan?
Nah, yang bawah ini yang baru kita ambil fotonya hari ini ya.
Banget. Gym juga. Gym juga ada. Aku inget banget, aku lagi jadi fullback. Wow.
Itu terus diikuti dengan mantra-mantranya itu.
Anda diperbolehkan untuk datang ke TPS hanya kira-kira dari pukul 12 sampai pukul 13 atau pukul 1 siang.
Atau hambatan juga mungkin bisa jadi dihadapi oleh AHY.
Karena buat nanya-nanya juga tentang tugas, perihal tugasnya itu.
Jadi pelajaran untuk mencari center-center mungkin.
Pasti pernah, tapi aku bilang versi lebih sehat.
Setelah itu mereka mengeluarkan namanya Football Spectator X.
Jika dibandingkan dengan produk masal, pandai besi ini mengakui jika harganya lebih mahal.
Kalau tahun lalu emang benar-benar kita benar-benar pandeminya masuk.
Tapi tahun ini ada mendingan lah ya, setidaknya 1-2 job adalah gitu.
Pengajar yang berjumlah 15 orang semuanya mengenyam pendidikan tinggi setidaknya S1.
Apabila ada pemain lain yang masuk ke area ini, maka hal tersebut dinyatakan sebagai pelanggaran.
Asian Games bareng si Clarkson itu.
Melalui yang ada ini, Pak.
Dan akan bersanding dengan deretan legenda sepak bola non-Brazil lainnya seperti Zinedine Zidane.
Empu-empu di Aeng Tong Tong masih lekat menjaga ritual tradisi leluhur.
Jadi kalau kita lihat tren belakangan.
Kalau seperti di hulu itu kan ada yang di offshore, di lapangan.
Ujian-ujian praktek lagi, khususnya di angka 8 sama siksak itu.
Ada sebuah keniscayaan yang menyebut.
Saya posting video di Instagram saya dan Instagram Animal Defenders Indonesia.
Bareng mungkin sama keluarga atau teman-teman.
Mengingat Fleren merupakan atlet muda yang minim pengalaman.
Udah harus berangkat mangkal.
Saat itu ilmu bela diri yang dikuasai para pendekar.
Dan kemudian ya itulah terjadi perang.
Maksud kedatangan mereka untuk mempertanyakan penyebab dana mereka yang tiba-tiba hilang.
Dan juga komunitas Pertiwi ini yang membantu menyiapkan.
Secara lebih jelas dan juga lebih menarik melalui halte Bundaran HI.
Tapi ya kalau gue ngeliat Arki emang gue nggak tahu ya.
Alif Danan Fatir mampu menjadikan ampiang sebagai industri yang menguntungkan.
Ada Pak Adi Yanto juga di situ.
Aku lihat striker ya, kaptennya timnas Italia.
Seiring perkembangan zaman, orang muda sudah enggan melanjutkan profesi jegal kambing.
Kita mau bikin menu dari poolside restoran Grand Hyatt Jakarta.
Baik, tentunya bisa menyerap ilmu dari para tokoh-tokoh yang sudah
Cerita kehebatan kungfu Kapasan dan jiwa patriotisme dari warganya.
Saya yakin sudah, dan kayaknya sih si pohon ini memang agak aneh untuk ditemukan di pulau.
Ila menyebut, meski ia saat ini telah meninggalkan industri pabrik genting.
Dan lakukan bantuan pernapasan sebanyak 2 kali mouth to mouth resuscitation.
Karena di sana dulu kan ya siapa yang tidak tahu Jatiwangi dengan gentingnya.
Di arus periode balik Lebaran tahun ini.
Mas Yanto dapetnya dari, kalau gak salah dari Lampung.
Karena tiba-tiba diserang oleh elemen dari Palestina.
Ya, mengobati self esteem yang apa namanya sedang bermasalah tadi.
Nah, tapi kami sudah bisa mengatasinya.
Karena ada kan Mas Anggi punya disabilitas.
Ada menteri yang juga mengucapkan selamat.
Pak Anwar, sanksinya apa yang sudah disiapkan oleh Kemnaker? Denda dan juga sanksi kabarnya sudah disiapkan bagi perusahaan-perusahaan.
Konon katanya ratusan tahun silam.
Namun bagi masyarakat Indonesia, konflik-konflik tersebut yang terjadi di tiga kawasan ini kan terjadi di luar wilayah Indonesia.
Kehadiran mereka selalu ditunggu oleh puluhan warga yang ingin memeriksakan kesehatan dan mendapat pengobatan secara gratis.
Karena sifatnya sekadar hiasan.
Rasanya enak, mantap, gurih.
Arena Woodball Boyolali yang memiliki 24 line berbagai variasi di kawasan wisata ini.
Salah satu tantangan ya dengan.
Tingkat dan prosedur pengamanan mereka sudah lebih sangat profesional dibandingkan kita gitu.
Saat ini komunitas olahraga fullball telah menyebar di 10 kota besar.
Saya ke tempat bibi supaya bisa ada tambahan-tambahan ongkos.
Dia membeli barang-barang luxury ini dari hasil uang korupsi istilahnya atau mencuri uang yang.
Ini Table Talk, tadi kita sudah ngabisin gado-gadonya tadi yang cantik banget. Enak banget ya.
Penjualan anjing ini atau daging anjing ini tidak bisa bercampur dengan daging atau bahan lainnya.
Batavia sesungguhnya bukanlah target utama persinggahan saudagar dari Timur Tengah.
Tapi salah satu pedagang di salah satu lapak itu ada yang sepertinya mengenali saya.
Ia bersama warga dapat mengukuhkan Jatiwangi sebagai daerah kebudayaan seni.
Alhamdulillah sehat dan baik ya Pak ya.
Ada makanan, ada music, bisa bawa anjing gitu. Jadi it's a nice oasis ya kayaknya di sini.
Belum tentu mereka banyak yang dapat kesempatan tuh pasti banyak.
Cadangan batubara berkisar 3 miliar ton dan dapat ditambang hingga 35 tahun ke depan.
Ataupun dari perwakilan perwakilan dari serikat serikat pekerja.
Dan apa yang terjadi di kejadian ini adalah kita mengungkap sebenarnya siapa-siapa yang bertanggung jawab itu tidak hanya pedagangnya saja.
Ya, memang kan ini kan sekarang Desember 2020.
Diketahui patung Dewa Ilmu Pengetahuan itu termasuk benda sakral bagi warga Hindu Tengger dan kerap digunakan untuk keperluan ritual keagamaan.
Apalagi waktu mereka bersosialisasi.
Sementara itu hingga Senin sore, Presiden RI Joko Widodo belum memutuskan pengganti Zainuddin Amali.
Ya, itu bisa saja terjadi ya, karena dengan berkembangnya media sosial akhirnya kita punya dua kehidupan sekarang.
Besi itu dilipat, dipipihkan, dilipat, dipipihkan lagi sampai semua unsur benar-benar menyatu.
Sekitar 9% anak-anak Australia berusia 5 hingga 7 tahun saat ini mengikuti skema ini.
Kelompok 3 hanya membayarkan 2 juta.

Dalam pandangan Bapak, bagaimana memandang dinamika hubungan internasional?
Dan ya biasanya kita kalau nggak masak menu Indonesia, kita bawa nih.
Tentu tidak mungkin kita berdiam diri melihat korban berjatuhan di Gaza, di Palestina sekarang ini.
Yakni melanggar marka jalan dan tak memiliki SIM.
Gue bilang tuh momentumnya sebenarnya jatuhnya tuh pas lagi Arki technical fall itu.
Pemberian penghargaan ini terbilang tak biasa mengingat tingginya rivalitas Argentina dan Brazil.
Pantai Karung Hijau. Karung Hijau. Nah, kenapa kita ada di sini, Jerry? Jadi kita di Pantai Karung Hijau ini, Yayasan Anambas bekerja sama dengan PKBM.
Karena kan suka ada aja gitu wisatawan asing yang datang.
Jadi insya Allah secepatnya lah Liga 1 yang untuk perempuan mulai sih.
Sejumlah bagian dari bangunan Masjid Jami Angke Al Anwar ini memiliki makna filosofis yang mendalam.
Juga telah diterapkan di kantor-kantor pemerintahan di Majalengka.
Nah, sektor-sektor apa yang kami saat ini sedang fokus, seperti misalkan sektor semen, sektor transportasi.
Sesuai dengan interestnya masing-masing itu.
Ya, mengaca daripada fakta tahun yang lalu.
Bripka Syamsuddin pun tak pernah putus asa.
Terlepas dari apakah mereka tergabung dalam NDIS atau tidak.
Dan belum lagi coach yang di sana tuh fisiknya aduh ampun.
Dibeli warga negara Cekoslovakia dengan harga 2 miliar rupiah per unitnya.
Inovasi membuat beragam bentuk lain dari bahan pembuatan genting, yaitu tanah liat.
Yang hingga kini masih mempertahankan nilai eksotisme pecinan.
Ketertarikan itu jugalah yang mengantarkan dirinya menerima undangan untuk melanjutkan studi.
Mekanisme atau cara pembuatannya pun dipraktikan di sekolah dengan bantuan dari Jatiwangi Art Factory.
Dan masih bisa kehitung juga Vincent aja dulu di Stapak di eranya Coach Gibi gak pernah main.
Dah habis itu malamnya aku biasanya nyantai kan, istirahat.
Nah, ini kan apa namanya, ketika tidak didukung gitu ya, orang akan berpikir.
Dan aturan hukum pun harus ditegakkan.
Ini adalah pertandingan internasional pertama, sebelumnya adalah atlet renang indah.
Untuk di Kota Bandung, kan total ada 50 kursi ya DPRD Kota Bandung.
Kaleb malah sebenarnya gue juga.
Jadi kita memang harus menikmati suasana Lebaran ini berkumpul bersama keluarga.
Memasuki toko Dollar General.
Ini adalah kondisi di istana dan juga di sebelah dari Hadi Cahyanto.
Oh, kalian gimana sih atlet timnas tapi ngambil endorse ini endorse itu.
Kalau sebelumnya Pak Wahyudi sempat menjelaskan bahwa ada terjadi.
Kayu dapat diproduksi sebanyak 4,5 ton, sementara omsetnya bisa mencapai
Dijadikan sebagai bahan jualan yang untuk memperoleh keuntungan tertentu.
Menjaga betul kecepatannya tidak lebih dari 40 km.
Mas Ibas dengan Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Anissa Pohan.
Atau di perpustakaan dunia.
Oke, jadi kalau kendala karena ini kita bagian apa lewatnya jalur sungai, itu kita harus memahami kondisi sungainya.
Sekarang menjadi banyak sekali.
Artinya produksi dipercepat, kemudian masa musim tanam dipercepat dengan adanya hujan.
Pendapatan negara bukan pajak.
Karena harganya yang terbilang tinggi.
Dari Menteri ATR BPR untuk bisa diselesaikan oleh AHY nantinya.
Ada juga yang anaknya cowok tapi tidak mau kerjanya di perusahaan-perusahaan.
Kriteria yang menjadi kebutuhan.
Jadi memang penurunannya kelihatan sekali. Gitu.
Atau salju abadi Indonesia.
Namun juga mungkin ke third party yang terkait.
Hal itu sudah memenuhi Peraturan Komisi Pemilihan Umum atau PKPU Nomor 10 Tahun 2020.
Udah main, ya kan? Tapi kemarin sih kita udah ngechat ya, udah chatting ya.
Dia persiapannya emang udah lama banget.
Tapi betul-betul bagaimana.
Gereja ini memiliki sebuah balkon yang juga digunakan untuk beribadah.
Yang melakukan demo hari ini tentunya ya kami menyampaikan ya kami mendengar.
Saat ini ada sekitar 15 unit ya Pak di Surabaya.
Dilempar-lempar ke papan.
Dan di segmen Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda.
Tidak mungkin tidak ada penanggung jawabnya.
Sampai pada kuliahnya ya, berbagai macam dinamika kesulitan dalam kehidupan rumah tangganya, dalam keluarga besar itu ya, kita mengetahui perjalanan Pak Ganjar Pranowo.
Ini nampak penolakan keras dari kelompok masyarakat untuk tidak.
Oleh karena itu, bukan hanya dari sisi policy saja, tapi betul-betul kita berikan kesempatan.
Lalu terkait dengan kondisi seperti ini bagaimana, Pak?
Memang banyak nggak bisa juga.
Iya, saya masih ingin karena ingin menambah ilmu dalam pengetahuan berbicara dan cara mengatakan sesuatu dengan benar.
Tetapi aturan di jalan kita masih memberikan toleransi.
Kalau habis olahraga nggak perlu jauh-jauh lagi. Di sini juga ada restoran-restoran yang enak-enak juga.
Ya, ini ada hitungan hitungan resiko ya.
Rahman tidak dapat menyelesaikan pergelaran sidang.
Terus kalau untuk tanggapan mereka, kayaknya.
Of course, we want to win.
Seru sih kalau lo biasa main basket.
Dari Ayahanda tercinta Emmeril Kahn Mumtadz, sekaligus penetapan nama masjid yang terhormat.
Black. Black?
Tadinya saya tinggal di Seoul, di wilayah Seoul Selatannya, di kampus pusatnya SNU.
Jadi obat habis ya nunggu ini juga.
Penyidik kejaksaan akan menyatakan berkas tersebut lengkap atau
Kalau bisa gitu, ya saya mohon dengan sangat kalau harganya naik tuh pasti ke mana-mana naiknya.
Berarti sana bisa salah juga, Pak?
Salah satu hal yang perlu diperhatikan ketika melintas di jalan tol Trans Sumatera adalah
Mereka main tuh pakai kaos kaki diisi sama jagung, jagung kering makanan mereka.
Ia kemudian belajar merawat mereka secara otodidak.
Aturan sesuai dengan peraturan Menteri Ketenagakerjaan nomor 6 tahun 2016.
Camilan yang ditawarkan pedagang gilo-gilo jadi jajanan alternatif bagi masyarakat yang ingin jajan di pinggir jalan.
Sementara di Indonesia, melelehnya es di Puncak Jaya membawa dampak langsung terhadap laut.
Ya, ada fakta menarik terkait inspirasi kekayaan alam dari Indonesia yang diangkat di film ini.
Tetapi pada perkembangannya ternyata mereka memiliki budaya yang berbeda.
Masjid Angke yang kini dinamakan Masjid Jami Angke Al Anwar.
Oke, ada upaya dari Jasa Marga untuk diskon tol ya, diskon tol 20%.
Yang merupakan perpaduan irisan sayur mentah dengan bumbu yang dicampur parutan kelapa. Tim Liputan CNN Indonesia.
Ini bagi Anda yang warga ibu kota hanya menerima 4 jenis surat suara.
Sudah tidak terjadi lagi, namun seperti yang
Yang juga berlokasi di Pulau Telaga Besar.
Kalau kita lihat di sini, ini pagi hari kesibukannya luar biasa. Ya, betul. Jadi bisa cerita sedikit profil mengenai khususnya para penduduk yang tinggal di sini.
Saat koas, puskesmas sudah pernah juga ngerasain.
Tapi ada yang sempat akhirnya memutuskan untuk berhenti bermain gak sih?
Ketika itu ia melihat tidak semua anak mendapatkan pendampingan yang baik ketika harus belajar dari rumah.
Villa-villanya, Mbak. Ini Elang private. Jadi bisa nginep di situ? Bisa juga.
Rabu siang, anggota Polsek Sukapura dan petugas TNBTS dan warga Tengger telah berupaya mencari keberadaan patung di sekitar lokasi, namun tidak ditemukan.
Saat ditemui di kantor Kejaksaan Agung.
Kaki.
Kabupaten Anambas ini merupakan pulau terluar.
Oke, nah apakah ini juga masuk dalam bagian sebagai konten kreatif, Pak Firman?
Seni menyeduh teh yang dikenal dengan nama Kung Fu Cha.
Ada peningkatan sekitar 3 atau 4 hari.
Jadi memang kalau dilihat juga dari sisi tebing-tebing yang berwarna putih itu, Mas.
Beresiko tinggi, harusnya memang disiapkan secara matang.
Selama ini yang kita lihat seperti apa yang dikatakan ketua umum PSSI.
Bahwasannya nggak semua disabilitas itu rendah dan nggak semua disabilitas itu lemah.
Pemerintah resmi mengeluarkan aturan teknis pembayaran tunjangan Hari Raya 2022.
Jadi kalau dari curah hujan, dia melelehkan es yang dari atas.
Tidak hanya terlihat secara visual, tapi.
pada f satu powerboat di perairan danau toba ini
5 tahun menjalankan misi mengawal klinik terapung Bajenta.
That every Australian child who has a developmental delay.
Roni Satria, Lastonga Pebro, Jakarta.
Hak-hak penonton dalam event olahraga.
Tinggal presiden sebenarnya tinggal tanda tangan.
Kalau berobat ada yang keluarga kurang mampu.
Aidatul Hasanah yang berjarak 1 km dengan menaiki delman.
Di Kampung Sanan, Kelurahan Purwantoro, Kecamatan Blimbing, Kota Malang, Jawa Timur, tidak mengenal siang dan malam.
Tapi tahukah Anda, tanaman yang dapat dengan mudah kita jumpai ini
Nah, ini anak-anaknya. Di sini kita memberikan pelajaran bahasa Inggris, tapi lewat via digital.
Saya kira hal yang terkait teritorial dan lain-lain.
Kini, Fadli bekerja sama dengan petani di daerah telah menggarap 3 lahan kebun stevia.
Diberi toleransi WFH ini.
Menjalani hidup. Ya, tentunya sukses selalu.
Dengan Dinas KPKP DKI Jakarta untuk kemudian menggerebek langsung lokasinya.
Berusaha mengumpulkan data-data terkait proses pencairan es glacier di Papua.
Saya kira Hamas sekarang sangat menyadari bahwa sudah terlalu banyak korban jiwa.
Panitia penyelenggara Piala Dunia U20 akan diserahkan pada Menpora yang baru.
Betul. Memang nggak bisa dipungkiri, masih banyak kita dapat sampah kiriman. Namun staf Pulau Bawah tidak
Setelah tambang batubara di Muara Enim, Sumatera Selatan.
Kenaikannya 300 sampai dengan 500%.
Para pedagang makanan.
Dapat membuat umur ratusan produk yang awalnya dimiliki pribadi.
Pernah suatu ketika cerita-cerita gitu kan.
Makanya saya yakin yakinnya itu belum dibahas.
Baju coklat ini kebetulan satpam pun udah pakai baju coklat sekarang ya.
Sementara Madrasah Ibtidaiyah Din Assalam yang resmi beroperasi pada 2000.
Walaupun kalau misalnya lagi ngobrol dengan masyarakat di sekitar.
Mulai dari umbinya untuk dijadikan keripik.
Solusi dua negara diplomasi yang dilakukan Indonesia berarti tidak hanya ke Palestina ya.
Yang mana waktu itu memang kan masih ada opsi bahwa yang namanya pengusaha yang memang mengalami kesulitan.
Sekarang ini banyak polar-polar kekuatan dunia. Amerika masih menjadi salah satu leader.
Terdiri dari rebana, suling, tifa, dan gong.
Saat butuh ngobrol sama orang-orang juga aku santai.
Paling tidak ini ada harapan baru.
Dan di forum mana pun untuk memastikan Palestina segera menjadi negara yang merdeka dan berdaulat.
Atau Anda memilih di sebelahnya ya.
Untuk bus ini aman, semua sudah lulus uji, rancang bangun dari kementerian, semua lulus uji.
Ini kita harus pegang. Ya. Ini kayaknya memang udah.
Sementara itu, sebagai bagian pencegahan hal serupa tidak terulang.
Berdampak pada meningkatnya sejumlah penyakit yang dialami warga.
Jangan-jangan ini kegiatannya apa, Mbak Nizar?
Karena Anda punya alasan khusus dan juga tidak bisa terdaftar sebagai DPT dan juga DPTB.
Pemain strikernya AS Roma.
Jadi ada juga di rumah tangga yang tetap sebagai istri dan ibu ini harus dijalankan.
Yuk, ikut saya untuk jalan-jalan melihat wisata air mancur malam di ibu kota.
Aturan tambahan adalah kita dilarang berkumpul lebih dari 4 orang.
Ketegangan di Asia Timur juga masih tetap tinggi.
Tapi ada beberapa daerah di Aceh yang salah satunya di Biren.
Karena belum ada kan sate Padang di sana kata Mas Alvin.
Punya jeep dengan harga mahal, punya tas dengan harga mahal, designer bag.
Betul, ini kerja Inka.
Karena ingin menyalurkan hobi berkudanya.
Bila terdeteksi mengalami stunting, maka di Rumah Pelita ini
Makanan dibanderol mulai dari 25 ribuan saja.
Tenaga kesehatannya ada beberapa, kurang lebih ada 8 desa yang masih belum ada tenaga kesehatannya.
Masih bisa kehitung. Sekarang aja yang masih eksis cuma berapa orang? Galang Gunawan. Galang Gunawan. Adi aja udah jarang main.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Di pas dia build sistemnya itu cuma.
Nah, ketika kasus ini merebak, baru kami mengambil langkah-langkah strategis lewat dinas teknis, yaitu dinas peternakan.
Pemerintah menganggap industri game sebagai industri yang strategis.
Akibat kekurangan gizi atau yang lebih dikenal dengan stunting.
Diketahui sedang sakit parah dan baru menjalani operasi.
Kuahnya ini asam sekali, tepat seperti namanya, ikan kuah asam pala.
Oleh karena itu, kita memberikan penghargaan yang tinggi, dunia harus, terhadap para mediator.
Jadi menurut saya kenapa saya katakan polisi juga tidak seharusnya disalahkan sebagai orang yang mengakibatkan 178 orang meninggal dunia.
Saya kira kita wajib berbicara secara lantang.
Pada periode arus balik, diskon yang semula hanya berlaku untuk tarif terjauh di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Di sana juga banyak sekali restoran Indonesia.
Kemudian dari kita melakukan perhitungan regresi namanya ya.
Di tempat ini banyak dihuni oleh pendatang dari Tionghoa.
Biar kasih polling-polling gitu kali ya, voting asik banget. Oh iya, oke.
Anambas Foundation, dan setelah berjam-jam mencoba untuk mencapai pulau ini sampai kita harus muter.
Pak SBY pernah jadi kepala teritorial di masa akhir pemerintahan Pak Harto ya.
Yang sudah ada dalam kabinet Jokowi itu hal yang dianggap wajar ya, Bung Freddy.
Negara-negara di luar Timur Tengah juga memiliki kepentingan.
Kursus bahasa Inggris online gratis ini ternyata berdampak positif.
Sebelum masuk ke filter ultraviolet untuk mematikan kuman.
Dan skillnya cepet banget.
Kalau memang akhirnya insya Allah terjadi perdamaian.
Para saksi yang terdiri atas bapak, ibu, saudara, dan kekasih almarhum Brigadir Yosua.
Yang Prabowo di sana.
Jika Anda tergolong awam dalam bidang desain dan konstruksi, ada baiknya mengenal semua pihak yang akan menjadi penerjemah visi rumah impian Anda.
Sejak itu, setiap tahun kedalaman es yang diukur dengan metode ini terus menyusut.
Kalau kita bareng-bareng mencegahnya.
At least aku udah kebal and a lot of the players yang udah lama at least ya, yang udah lama di tim.
Ada Mas Ibas juga yang memberikan ucapan selamat kepada Bapak Hadi Tjahjanto beserta istri.
Apalagi di saat itu karir aku lagi pengen naik-naiknya.
Atau yang kita ekspektasi dalam first half ini.
Karena apa? Semuanya disubsidi.
Orang tuanya, para alim ulama, tokoh masyarakat.
Dan itu bisa datang dari mana-mana.
Kampung Jagal. Mendengar namanya tentu menyeramkan.
Mengingat Gunung Banda Api terakhir erupsi pada 19.
Jadi kan sayur tuh nggak boleh juga terlalu matang.
Seperti gudeg manggar dari bunga kelapa, gudeg jantung pisang, dan terancam.
Meskipun melewati jalan yang penuh liku-liku, jalan yang tidak karuan, tadi terpaksa ke sini karena pengen tahu.
Bahwa tim memiliki maksud yang sama, yang ketika kita arahkan visinya harus ke sana.
Tetapi karena ini adalah politik sekali lagi.
Karena gula merupakan salah satu sumber energi bagi tubuh untuk mendukung aktivitas.
Nah, ini masih lebih murah lagi kalau untuk lansia, kelompok lansia, pelajar, mahasiswa, dan teman-teman disabilitas.
Betul sekali, kita makanya itu adalah kolaborasi dengan
Tetapi kok Netanyahu masih ingin meneruskan peperangannya.
Dan menurut saya unik seperti itu.
Cuma kamu kurangan kayak game time, makanya build up kamu nggak sesuai ekspektasi tim ini gitu-gitu.
Ada library kecil juga di atasnya.
Oleh karena itu, Bank Dunia menyarankan pentingnya meningkatkan produktivitas serta mengurangi hambatan impor pertanian.
Saya merasa biasanya kalau kita ngangkat yang biasa tuh kan rantang ya.
Ya, of course aku pengen tetap di Eropa.
Bus di Ciater, Subang, Jawa Barat layak untuk ditetapkan jadi tersangka.
Sebenarnya kalau ngomongin center buat ke Jonas ke bawah ya banyak.
Gue juga gak tahu sebenarnya kualifikasi dari Coach Ali Budimansyah apa bisa milih gue. Oh.
You can ask siapa pun yang kenal sama aku.
Atau daya beli masyarakat menjadi turun.
Bisa nggak kebagian kalau nggak cepat untuk memesannya.
Yang kayak, "Oh gila, aku mau berhenti aja lah main bola."
Oleh karena itu, dari semua pendekatan dan alasan tadi, menurut saya kita harus aktif untuk ikut mencegah memburuknya situasi.
Ia menyerahkan penilaian kualitas dan spiritualitas kerisnya kepada pemesannya.
Selain itu, pastikan kerang yang dikonsumsi tidak berasal dari perairan yang tercemar.
Cabai ini kan harganya relatif tinggi.
Begitu banyak ucapan selamat yang diberikan kepada Hadi Tjahjanto.
Dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2003 tentang Keuangan Negara.
Tidak bisa dipandang sebelah mata, bahaya listrik harus dipahami semua lapisan.
Kami melayangkan somasi kepada PD Pasar Jaya dan kami tembuskan kepada gubernur.
Olahraganya lumayan banget buat kita sweating.
Ia memperingatkan kondisi jalan yang buruk di beberapa bagian.
Dalam pengaturan supaya tidak menumpuk.
Sampai tahun 2016 sekitar 10 meter kalau dibanding dengan tahun
Ini adalah aspek spiritual dari sebuah keris.
Karena tingkat manisnya jauh lebih tinggi, pola konsumsi disarankan 1 sampai 2 tetes saja.
Disiram itu harapan kami adalah untuk pertolongan pertama.
Itulah yang dilakukan. Itu yang pertama, mentor, M-nya kan.
Jadi anjing baru biasanya di shelter lama saya.
Juga gitu, tidak melanjutkan ke perkambingan.
Saingan pada pemerintah, kekuasaan.
Termasuk karya sastra dan
Pak, kalau yang habis pertama buah dulu apa jajanan dulu?
Tidak hanya bangunan rumahnya, namun tampak pagar rumah di kampung ini layaknya rumah yang ada di kota-kota besar.
Sementara itu, Kepolisian Resort Kota Banda Aceh.
Senin kemarin, sidang kode etik mantan Kasubnit 1 Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Setelah yang U16, abis itu ada AFC U16.
Jangan tergantung sama yang namanya naturalisasi gitu loh.
Memang yang menghendaki agar kepulangannya disambut baik oleh langit dan bumi.
Siapa nih di sini yang tim kalau sarapan tuh makanan berat?
Tujuannya ya untuk mempererat silaturahmi.
Kalaupun ada yang memang melihatnya sebagai klenik, ya kita hargai itu sebagai sebuah kepercayaan ya.
Kalau di angkot ya kita tinggal di rumah bikin apa, membantu istri gitu loh kerja.
Menindaklanjuti tentang penjualan daging anjing ini khususnya di DKI.
Atas segala cinta doa yang dipanjatkan untuk Ananda Eril almarhum.
Pasalnya, Presiden Jokowi ingin di tahun 2000.
Kondisinya ini sempat membuatnya depresi.
Dan pondok bersalin desa atau polindes memiliki dokter jaga.
Kami sebetulnya berharap agar MKMK memutuskan Ketua MK Anwar Usman bukan hanya diberhentikan sebagai Ketua MK.
Dan itu memakan biaya yang lumayan besar juga dan tidak efektif.
Nada yang dihasilkan Tifa memegang peranan penting dalam musik sawat.
Memastikan dan memesan tiket moda transportasi itu harus diprioritaskan.
Misalnya dari sisi ekonomi.
Kuliner khas Tembilahan di Kabupaten Indragiri Hilir yang unik.
Untuk bisa melayani pengendara yang melakukan transaksi, ditambah juga dengan mobile readernya, pengaturan lalu lintasnya.
Di antaranya membawa bahan makanan dari luar Neira.
Jadi terbayang ya bagaimana ini akan sangat mengganggu optimalisasi kapasitas transaksi yang ada di gerbang tol.
Itu dia lagi DBL jadi yang dibawa-bawanya dipanggil gitu. Oh gitu. Nah,
Setidaknya 500 orang datang berkunjung pada hari-hari biasa.
Banyak yang depresi, banyak yang.
Agung Happy, Maranatha, Muara Enim, Sumatera Selatan.
Camilan manis harus lebih dahulu dicicipi.
Ini kan udah puasa yang ke-9 ya, hari ke-9 di Korsel.
Yang saat itu mengikuti wisata perpisahan.
Jadi kita harus unlock gitu our potential.
Artinya salah satu kebijakan yang diterapkan di sini adalah
Di pasal 5-nya disebutkan apa saja hak penonton.
Tapi memang ini meng-highlight.
Sejumlah rambu-rambu juga nampak jelas.
Kalau di dalam politik apakah juga cukup ada kontribusi Ibu untuk bisa apa ya?
Para pengusaha diminta membayarkan THR paling lambat 7 hari sebelum hari raya berlangsung.
Kita punya forum tadi itu OIC, bilateral kita bagus.
Dan tadi pagi sekitar jam 10.30 waktu Bali, saya sudah diterima oleh Bapak Presiden.
Jadi ketika kita ngomong soal konten itu ada namanya batasan komodifikasi.
Setelah mencoba bertahan, akhirnya pabrik yang ia miliki tutup.
Meski berada di pasar tradisional, warung ini menyediakan aneka menu seperti sandwich, salad, pasta, hingga pancake.
Cuman gue gak tau ya, maksudnya kaptennya dari Indo yang sekarang tuh siapa.
Karena kita kalau nggak hafal jalan bisa kesesat, Mas, itu hutan.
Kok memilihnya Hadi Tjahjanto sebagai Menko Polhukam dan juga AHY sebagai Menteri ATR BPN?
Untuk di badan kita sendiri lebih sehat.
Ke tanah perantauan.
Dan khusus untuk yang UMKM ini.
Tapi masyarakat yang tidak punya eksistensi atau kengetopan dibandingkan pejabat ini melakukan ya Mbak Lulu.
Yang udah pegel semua badan lah, udah hari Jumat.
Apa namanya, investigasi secara keseluruhan gitu.
Kita harus lihat apa kelebihannya dan anak ini harus tahu kan.
Hal itu terlihat dari serapan tenaga kerja subsektor aplikasi dan game.
Bukannya sebenarnya ngerendahin Indonesia mungkin.
Inilah rumah-rumah nan mewah di Kampung Mandun, Desa Cabia, Kecamatan Talango, Pulau Poteran, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Ini untuk keris itu harus arang khusus, Mas.
Konferensi pers dihadiri Deputi Hukum TKN yang diwakili oleh Hinca Panjaitan, Habibur Rahman, Adies Kadir.
Tamu duduk bersila di lantai beralaskan tatami.
Dengan memastikan pelatihan profesional berkelanjutan.
Nah, ini merupakan tragedi kemanusiaan terbesar. Bahkan tadi Presiden FIFA mengatakan ini hari kelam sepak bola dunia dan kita semua prihatin atas kasus ini.
Akhirnya saya jajannya takoyaki. Langsung aja kita cobain.
Cuman hustle-nya, skill dia main tuh beda banget maksudnya kalau mau dibandingin.
Abis itu bangun lagi jam 7 pagi.
Ampiang ini selain bagus sebagai oleh-oleh,
Oh, langganan sampai kalau sampai habis saya 20 barang lebih.
Kayak lu kebiasaan dengan pemain A.
Ya, yang pertama bahwa masa inkubasi rabies sendiri itu kan cukup lama.
Arief memperoleh penghargaan Anugerah Kebudayaan Indonesia 2020.
Dalam hal apa namanya, kita memahami media ini adalah agen untuk informasi bagi masyarakat.
Nah, kemudian kita jadikan sebagai konten dan kita tahu persis bahwa.
Ke papan miring yang ditinggikan dengan lubang di ujungnya.
Dari sekitar 20-an orang saat ini di Kampung Bustaman hanya tertinggal 3 orang.
Kami akan terus berjuang untuk yang terbaik.
Pada orang yang mengalami serangan jantung.
Berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, berarti peace di situ, dan keadilan sosial.
Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi pada Selasa memutuskan menjatuhkan sanksi.
Di Pertamina ini ada komunitas perempuan.
Bahwa empu-empu zaman dulu lebih sakti dari empu-empu sekarang itu.
Makin hari makin lucu ceritanya.
Sampah tidak mengenal batasan.
Itu untuk sekedar jajan atau buat.
Mas Doni sudah berapa kali nyoba main fullball nih?
Rencananya nanti itu kan masih Surabaya Timur aja itu Pak.
Alas kaki, sepatu, dan sejumlah barang siswa.
Lalu untuk listriknya dari sekitar 15 unit itu ada.
Keberadaan angkot di Kota Denpasar yang kian berkurang sejalan dengan banyaknya operator atau pemilik angkot yang tidak lagi mampu melakukan peremajaan kendaraan.
Muda, warga yang bekerja di pabrik genting, ibu-ibu hingga lansia, atau mereka yang menyebutnya aki-aki dan nini-nini.
Kemudian santan ditambahkan untuk menguatkan rasa gurih ingkung ayam.
Atas kesehatan penulis Australia.
Salam sehat. Temuan di lapangan apa saja sebetulnya jenis pelanggaran yang dilakukan oleh para wisatawan asing di Bali?
Sehingga kemudian sepak bola kembali menelan korban bukan cuma satu nyawa, tapi dalam catatan Save Our Soccer sekarang bahkan sudah mencapai 178 jiwa yang meninggal dunia.
Negara yang boleh dikatakan terpandang di situ.
Bahwa kalau ada yang mau, ambillah rumah saya untuk.
Ini udah berapa kali di Italia aku mukanya udah pucet.
Jadi saya kira justru dengan masuknya ya.
Kemudian kita masukkan itu kapasitas 300 orang.
Dan juga salah satunya adalah bersiarah ke makam yang menurut warga di sekitar Cirebon adalah makam guru besarnya para wali Songo atau 9 wali.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Rizky Johari, Head of Research Fund Manager Syailendra Capital.
Jadi kita harus cari opsi yang lain.
Pusat kegiatan belajar masyarakat di Anambas yang fungsinya adalah untuk mendidik anak-anak.
Biasanya laut dalam kondisi tenang.
Sementara itu sejumlah warga juga sudah mulai membersihkan rumah serta mengumpulkan barang-barang yang masih bisa diselamatkan.
Bahkan solar masih Rp5.150.
Ada tugas-tugas lain yang harus dijalankan.
Tapi dalam kondisi crowded seperti itu memang pilihan yang harus diambil gitu kan.
Kedalamannya harus kurang lebih 8 meter untuk kita air sumurnya.
Selain diburu oleh para penghobi tanaman hias yang ada di tanah air.
Tanah Abang masih beroperasi dengan ketentuan-ketentuan yang ada.
Nah, selain itu apa saja yang menarik yang mungkin bisa dicermati?
Untuk memilih siapa caleg yang akan Anda pilih di duduk di Senayan nanti ya.
Saat memperbaiki tandon air 15 November lalu.
Rumah-rumah mereka berada tepat di sisi Sungai Seruyan.
Hadi Tjahjanto yang juga sebelumnya adalah purnawirawan dari Panglima TNI.
Bakal melantai di Bursa Efek Indonesia pada awal Januari 2023 mendatang.
Dalam jangka waktu yang.
Dan yang ketiga mungkin dari pihak travel atau ulangi pihak penyewa rental.
No, we do. Kita banyak latihan dua kali, tiga kali sehari.
jadi kemudian yang terakhir yang kemarin tanggal sembilan belas november
Yang pertama itu sungainya kalau surut kita nggak bisa naik.
tapi tentang tiap halanafas yang dipakai berbuat baik walau kecil
Jadi beberapa auto manufacturer di policy kami tidak relatif tidak dapat menyebutkan salah satu emiten gitu ya.
Karena tanggal 9 kita baru kembali bekerja seperti biasa.
Jadi supaya tidak terungkap kami siapa.
Inti es tersebut kemudian dipotong-potong dan dibawa ke Ohio University untuk disimpan dan diteliti bersama inti es dari negara tropis lainnya.
Jadi tadi persyaratan yang di mana partai politik yang akan bergabung itu disampaikan oleh Ibu Mega waktu itu, kita sepakat ya.
Jadi mereka bosen lagi gencatan senjata atau nunggu perang.
Sementara bunga palanya bisa untuk bumbu masak.
Terlihat dari kaderisasi dan pengisian jabatan politik yang masih didominasi oleh laki-laki.

Inilah jejak dokumentasi visual puncak es atau salju abadi Indonesia yang direkam sejak 1930-an.
Paling telat by like November tengah udah hajar-hajar lagi 90 menit.
Ya misalnya 23 gitu lah, 23.
Warga Kelurahan Kedunggaleng, Kota Probolinggo, Jawa Timur sibuk memenuhi pesanan pisau.
Tetapi setahu saya itu saya pernah dikasih tahu oleh Ibu Puan Maharani.
Untuk dirangkai sendiri menjadi selongsong ketupat.
Angka kasus stunting tersebut membuat pemerintah Kota Semarang tak nyaman.
Ini juga menjadi satu hal yang penting.
Ketika kita membangun sebuah residensial.
Pertama di DKI Jakarta, kedua di Bandung, ketiga di Surabaya.
Dan kita kasih poin tertinggi itu untuk yang bisa menendang dan kena target gitu.
Dan kemudian sebagai medium hiburan.
Gulanya juga asli, nggak ada campurannya.
Nah, harapannya kemarin sebenarnya saat Jawato dan Lester nggak bisa main.
Aku juga sempat pernah disuruh pilihnya golf aja, udah golf.
Kualitas daun dan tumbuhan stevia mesti terjaga agar hasil rasanya tetap manis.
Karena poin yang akan diperoleh akan menentukan pertandingan di laga berikutnya.
Yang mengalami kekurangan saldo ini akan sangat menghambat sekali transaksi yang ada.
Nyawa anak-anak ini sebetulnya terselamatkan kalau polisi bisa bergerak cepat.
Ataupun juga Hadi Cahyanto sebagai Menko Polhukam menggantikan Mahfud MD.
Ternyata wacana atau rencana untuk penggagalan Pak Gibran Raka sebagai cawapresnya Pak Prabowo gagal.
Ada pula Festival Residensi Jatiwangi.
Selain untuk piknik, Urban Forest juga menghadirkan beragam tenan kuliner serta area bermain untuk anak.

Saya kira Pak Jokowi termasuk tipe pemimpin yang mempercayakan ya.
Sebelumnya, 13 polisi menjalani sidang etik.
Oleh karena itu, ia cukup sering mewakili JAV pada pameran di beberapa negara.
Dan kemudian sejak 2014-15 sudah mulai melakukan pengamatan dengan helikopter, pengambilan video maupun foto.
Betul, cuman memang ratusan. Ratusan yang jelas Tahun.
Motif sementara yang ditemukan polisi adalah keluarga ini terjerat hutang.
So, yang terlihat oleh orang Jepang bukan saat kita berpuasa.
Yang insya Allah tidak mengandung hal-hal yang tidak dibolehkan gitu.
Ngomong-ngomong, kalau mereka berhasil mendapatkan banyak biji pala, digunakan untuk apa ya?
Council, or even jump on the AUSTSIM website, which has a SIM Centre locator in your area.
Karena tidak pernah ada bukti bahwa mereka pakai obat apa pun.
Betul, karena banyak tamu yang kaget juga, saya liburan ke pantai kok bisa dapat hutan.
Pemerintah ataupun PSSI tampaknya tidak berdaya ya.
Untuk mengevaluasi perkembangan buah hatinya terindikasi stunting atau tidak.
Yang dirilis pada April lalu menunjukkan.
Kalau gue ngeliat dari pertandingan tadi sih.
Sebenarnya kayak program bulanan, tahunan, 2 tahunan, sama 3 tahunan.
Selamat sore Mbak Rifana.
Dia sangat mepet dia apa namanya keuntungan petani.
Kini jumlah produsen tempe dan keripik tempe mencapai 536 orang.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Mata sapi, lihat nih ada korneanya.
Lu ini Serbia aja baru sebentar aja sekarang udah agak klop sebenarnya, klop loh.
Ojek bisa dapat 400. 400.
Hal ini dilakukan demi keamanan bersama.
Ada benturan kepentingan, ada rivalitas, ada berebut pengaruh, dan sebagainya.
Kita harus membayar mahal tiap tahun.
And aku suka latihan tambahan sendiri juga.
Harus ada alasan untuk mereka bisa bergerak kan.
mulai seribu sembilan ratus tiga puluh enam hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Harus nyesuaiin karena pakai kaki juga. Kalau lo biasa main futsal harus nyesuaiin karena ada gerakan dribble.
Ya, baik. Pertanyaan terakhir Pak Adi, karena kita tahu bersama semua sedang paralel melakukan antisipasi dan juga deteksi terhadap anjing yang terkena virus.
Sehingga tendensi untuk menjadikannya sebagai konten yang dijual dan memperoleh keuntungan.
Festival Ketupat Massal ini merupakan ajang silaturahmi bagi warga masyarakat Bobojong.
Kecuali mereka yang memang punya kewajiban datang ke laboratorium basah dan lain-lainnya.
Meningkatnya pengetahuan anak-anak ini akan bahasa Inggris tentu saja tidak lepas dari kemampuan para pengajarnya.
Ketika hari Kamis yang lalu saya menyampaikan surat pengunduran diri.

Dan lebih memilih bekerja di perusahaan.
Banyak nyawa tak terselamatkan atau kondisi pasien yang parah ketika tiba di rumah sakit karena terlambat ditangani.
Apakah perlu ada perubahan sistem alih fungsi lahan, teknologi, pengawasan?

Itu erat kaitannya dengan penyebaran Islam yang udah luar biasa.
Di sini adalah pengurangan aktivitas dari usaha. Gitu.
Dan Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyampaikan bela sungkawa kepada para korban kecelakaan pesawat militer.
Karena fasilitas lebih lengkap, lebih nyaman.
Kawasan Pasar Mayestik dikenal sebagai salah satu pusat tekstil terkenal di Jakarta.
Ini bisa dari berbagai forum yang tadi sudah Bapak sebutkan.
Saya nggak nyangka kalau tempe juga bisa diolah seperti ini.
Walaupun saya udah pakai masker, udah pakai hoodie gitu.
Sejauh ini perkembangannya, responnya seperti apa Mas Doni yang sudah didapat?
Mereka berada di bawah garis kemiskinan.
Ya, mungkin ya dengan garis-garis ke atas ini ya.
Gagahnya pukulan gong dan tifa.
Inilah sebutan yang diberikan kepada Kampung Bustaman di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Terus disuruh yang gatal-gatal itu kan disuruh ngobatin pakai batu es.
Kalau misalkan di kosan kan bawaannya nyantai gitu.
Saya berkesempatan mengikuti rangkaian prosesi ritual pembuatan keris ageman.
Masakan di kedai ini merupakan olahan sendiri.
Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud Arsjad Rasjid menyatakan,
Diperkirakan aneka terumbu karang di sini tumbuh subur sejak 35 tahun silam.
Ada. Cuma pas dia nunduk gue udah keluar.
Nah, alhamdulillah P3 bisa bergabung dengan PDIP karena yang pasti ya bisa untuk sampai ke pelaminan.
Mulai dari contohnya kampus Universitas Gadjah Mada sesuai dengan surat keputusan Rektor UGM nomor sekian.
Sehingga kemudian harus ditayangkan di prime time, mengabaikan potensi terjadinya problem atau masalah di lapangan.
Bibit pohon yang terkumpul ini nantinya akan ditanam di area zona penyangga Taman Nasional Tanjung Puting.
Dari evaluasi-evaluasi ini bisa memperbaiki.
Guru Besar Ilmu Sejarah Universitas Andalas Profesor Gusti Asnan mengatakan,
Salah satu follower saya mengaku bahwa mereka masih ada di lokasi.
Ia mendirikan Yayasan Pendidikan Islam Fisabilillah Ruteng.
Yang waktu itu akselerasinya di atas 25%, sekarang tinggal 2,14%.
Aku bilang coba asumsi selalu yang terbaik ke pemain-pemain.
Melainkan di salah satu kecamatan di daerah Majalengka, Jawa Barat, yaitu Jatiwangi, tanah kelahirannya.
masjid jami al anwar mora angke telah menjadi saksi bisu perkembangan islam di batavia
Hasilnya, kepercayaan kepada Korps Bhayangkara turun drastis pada Juni hingga September 2022 lalu.
Nanti besok kita lanjutkan. Ke pulau mana?
Lalu, bagaimanakah Mardiono yang lahir dari keluarga yang sederhana
Dan jurangnya itu dalam banget sekitar
Yang pada saat itu disebut sebagai buaya kapasan.
Di mana ada beberapa ekor sapi yang tiba-tiba melintas.
Meski sempat mengalami restorasi pada 2017 karena ada bagian atap bocor termakan usia.
Bisa Anda bayangkan bagaimana dengan kelompok 8 yang jumlah pembayaran pasti akan lebih tinggi ini.
Iya, iya, iya. Yang di bawah umur tuh kayak oh nggak boleh kerekam lah.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana ketegasan pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah.
Harus ada peacekeeping mission mengawasi untuk tidak berperang lagi.
Lembaga Survei Charta Politika Indonesia merilis survei kepercayaan masyarakat kepada Lembaga Kepolisian Negara Republik Indonesia atau Polri.
Sementara itu, cangkir dihirup sebagai bentuk menghargai.
Kebanyakan penduduk asli sini, asli dari Anambas, dan mereka itu berasal dari Melayu.
Kami melihat ini sektor sudah salah satu yang dipunish oleh market dengan penurunan harga coal ekspektasi kami.
Kondisinya saat ini kalau buat saya ya Pak, semakin mengkhawatirkan, semakin memanas.
Selain itu, kontraktor menyarankan penghuni untuk mempelajari desain dan spesifikasi rumah.
Yang harus dilidik itu juga polisinya, kenapa kok terjadi seperti itu.
Pengabdian tanpa pamrih yang dilakukan Viko Bagus Lisepano dan tenaga kesehatan lainnya di Klinik Terapung Bajenta.
Hasil karya dari Jatiwangi Art Factory tak hanya terlihat di wilayah Jatiwangi.
Dan juga bagaimana melindungi petani dan juga para pembeli, Pak, sehingga win-win solution seperti itu, Pak.
Boleh masuk ke dalam spektrum kreatif.
Dimanfaatkan sejumlah orang yang memiliki naluri bisnis.
Sehingga kita harus memahami betul.
Kita berharap kalau kita melihat.
Nah, kali ini saya barusan saja bikin jas nih.
Karena orang tua aku kurang setuju saat itu untuk profesional.
Dian mengingatkan, untuk melaporkan kasus KDRT ke polisi, terutama ketika pelakunya adalah suami, diperlukan keberanian korban.
Sampai apa? Sampai katakanlah di atas 14 sampai
Sudah lakukan, yaitu perbaikan-perbaikan.
And mentality juga dia nggak yang berantem berantem gak jelas.
Tapi nggak tahu ya, dari pertama aku beneran main bola tuh kayak.
Kalau badan kayak enggak deh, Bu.
Jika Prabowo Gibran sudah secara resmi dinyatakan.
Arah putaran sendok pun harus dari arah jarum jam pada angka 6 ke angka 12.
Sebelum mengarahkan senjatanya ke dirinya sendiri.
Nggak percaya diri. Tapi saya pengen buktikan bahwasannya batas kemampuan manusia itu bukan pada fisiknya, tapi pada kemauannya.
Tapi yang paling enak maknyus banget ini cabai hijaunya.
Harga makanan dipatok antara 10.000
Karena kita sebagai atlet tuh kita selalu pengen perform baik. Terbaik.
Orangnya keluar dan meninggalkan lapak gitu ya.
Itu semacam Tangerangnya lah kalau Jakarta.
Jadi sebelum pertandingan Indonesia lawan apa tuh Korea ya?
Bahwa di dalam stadion pengamanan tidak boleh menggunakan senjata api.

Yang jago bela diri atau ilmu kungfu.
Promo diskonnya betul sekali dari Semarang sampai Jakarta.
Ini dulu saya waktu itu jadi ketua wilayah DPW P3 Provinsi Banten.
Nanti kan sanksinya juga ada, sanksi administratif dan juga sanksi denda.
Ulun tadi periksa kadar gula.
Ini merupakan hal yang tidak mudah.
Kepada rekan-rekan gubernur, wali kota, bupati, kepala daerah.
Ya intinya sih biar wawasan mereka lebih luas lah.
Seperti apa pertimbangan apa yang diberikan P3 untuk bisa mengusung Pak Sandiaga? Ya, P3.
Harga tanaman ini bisa mencapai 15 juta rupiah.
Namun, omset yang didapatkan bisa dua bahkan empat kali lipat dari itu.
Akan bergerak dalam rangka peningkatan lahan tanam dan lain sebagainya.
Itu yang harus sekian bulan tidak pulang gitu ya.
Oleh Belanda dianggap senjata. Jadi banyakkan orang mompet-mompet walaupun bikin.
Ya kalau untuk ini dua orang ini 15 paling.
Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam.
Berkembang, berkembang, Bang, jadi seperti sekarang.
Yang jadi profesi mayoritas warga di kampung ini.
Karena banyak masyarakat yang merayakan tradisi Syawalan yang identik dengan ketupat.
Kalau ini kalau orang Jawa bilangnya melati rinonce.
Tetap ada perbedaan rasa antara penjual gulai satu dengan lainnya.
Jadi aku anak umur 16 tahun tinggal di Inggris sendiri.
Di kios kecil yang berada di depan rumahnya inilah Roni Sudarmanto.
Karena kalau perempuan ini menjadi pengusaha.
Yang menjadi catatan yang cukup.
Ini juga sudah 50 tahun.
Ini makan sate Padang yang di sini banyak loh gitu kan.
Jadi seharusnya ada apa namanya prosedur-prosedur yang kemudian disepakati antara panpel dengan polisi.
Sebelum ke sana saya mau berbicara.
Kalau dulu keris ini nggak ada keris, istilahnya keris yang diperjualbelikan nggak ada.
Dan satu hal yang bikin saya takjub, di sini bersih.
Dan mudah-mudahan musim tanam juga sudah mulai bisa bergerak.
Caranya juga harus benar, kita siapkan dengan benar.
Masih mendatangkan cinta kepada kami sang orang tua.
Bisa berpotensi juga untuk menjabat di kabinet selanjutnya.
Teknologi. Ya, dan ini juga ada perpustakaan yang saya lihat, jadi buku analog juga ya. Betul. Ada, masih ada, betul. Tapi kenapa dipilih kerjasama dengan Taman Bacaan Anak-anak di sini?
Sehingga mulai tumbuh konflik di antara masyarakat dengan pengungsi pada tahun 2022 yang lalu.
Yang bila dipadukan dengan bumbu cabai hijau akan semakin terasa kelezatannya.
Nah, jadi waktu zaman
Terlalu singkat, cermat, padat, penuh manfaat. 23.
Dressingnya juga bisa dipakai salad apa aja.
Dalam pasal 52 ayat 4 itu disebutkan bahwa penyelenggara harus menjamin.
Band yang tercipta sudah mampu memiliki karya dan melakukan tur.
Dan kita ini kan Mbak berada di lokasi.
Ya itu kalau menurut gua sih kayak ngejilat ludah sendiri.
Virus rabies merenggut nyawa Gina Angela Kabau di Kabupaten Timor Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Bahkan ia membiarkan isu tersebut mengambang di media sosial dan tidak terlalu serius ditanggapi.
Dikenal sebagai lumbung pendekar kungfu.
Itu sambil sambil nunggu buka puasa.
Ya, saya melihatnya begini.
Misalkan ada yang drive inside si Caleb.
Konflik wilayah dan konflik kedaulatan.
Kalau biru itu untuk kehidupan. Untuk kehidupan.
Namun, mau turun langsung ke tengah masyarakat di pelosok pelosok desa.
Terus kalau polisi belum kita laporin pidana, jadi mereka nggak akan bergerak dong.
Evaluasi ini akan memperbaiki.
Jatiwangi Art Factory, sebuah organisasi sosial yang didirikan oleh Arief Yudi.
Yang bisa mengurangi terhadap utang memang ya bagaimana pajak kita juga harus lebih tinggi gitu ya.
Ini dalam bahasa sederhana ya, kita merancang, mengonsep, menyiapkan gambar teknis, mengawas secara berkala.
Juga Badan Pangan Nasional beserta pemerintah daerah.
Lokasinya itu berada kan di dekat.
Net buat jaring-jaring buat ini.
Karena benang layangan dapat menjadi penghantar listrik.
Atau ada cerita di balik foto-foto ini, Pak?
Untuk bisa menggunakan hak suara Anda di 14 Februari 2024 mendatang.
Nggak akan mendem, nggak akan menjadi racun.
Mbak, itu bikin kesetrum nggak? Apalagi musim penghujan itu bikin kesetrum nggak Pak Heru? Ini kekhawatiran masyarakat loh Pak.
stadion dan lain sebagainya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Untuk menelusuri lebih dalam lagi tentang jejak sejarah Kampung Kungfu Surabaya.
Titik kuat gitu ya, titik kuat untuk pertemuan seni gitu.
Alhamdulillah ya, saya tadi juga sujud syukur.
Cuman kami tidak ada yang mahir matematika.
Krisis energi bisa menjadi goncangan di tingkat dunia.
Untuk anjing yang kemudian bisa kita informasikan atau kita beritakan juga sering kali ditangkap oleh warga dan lain-lain.
Di mana fasilitas itu kita gunakan untuk mengakomodir.
Jadi kalau kemudian harus mengambil pilihan.
Harga keekonomian dari Pertalite itu sudah
Nah, kalau kita sudah melakukan trip tadi dengan heli flyover satu kali.
Terima kasih Bapak Ibu Guru. Selamat Hari Guru.
Tadi kita sebelum take ini.
Konflik antara masyarakat di Aceh.
Kemudian diakui oleh dunia.
Dan bahaya itu meningkat di sungai dan danau kita.
Setelah kita cuci, kita masukkan ke mesin khusus untuk sterilisasi.
Keberadaan Kampung Kapasan Dalam Surabaya ini.
Jadi saya melihat ya, kehadiran Batavia secara khusus.
Orang Sunda kan katanya pemakan daun-daunan.
Sebenarnya kan kadang kalau di kantor kan jenuh ya.
Mungkin si coaching staff dan manajer ambil sikap untuk nge-ban si Abraham itu kan yang sempet itu.
Meski berkeliling kampung, setiap pedagang gilo-gilo akan manggal di sebuah tempat.
Menjadi program baru yang dibuat Pemkot Semarang untuk menangani dan mencegah kasus stunting.
Saya melihat sejauh ini berdasarkan analisa Save Our Soccer.
Dalam rangka menghadapi libur Nataru.
Kalian-kalian menilai pembicaraan kami berbobot atau tidak.
Desain kita rancang gitu ya, supaya bisa diaplikasikan.
Wah, kalian sibuk jadi selebgram, gak sibuk jadi pemain bola ya.
Jika saya singkat saja untuk menjelaskannya.
Aku kayak gak bisa, coach, saya ada kewajiban buat ikut latihan fisik, saya ikut.
Jadi masyarakat internasional berpendapat apa yang dilakukan Israel ini sudah berlebihan karena korban jiwanya ini berjatuhan tidak hanya di jalur Gaza namun juga di luar.
Apa sudah diperbolehkan untuk dilakukan?
Kalau kita lihat tadi memang secara visual perubahannya sangat besar.
Selasa pagi, tim Puskesmas Cibitung melakukan jemput bola dan melakukan vaksin.
Dan kita sangat kecewa dengan kejadian.
Oleh karena itu, langkah-langkah konkretnya apa yang kami lakukan?
Ya YouTube, Google, media sosial apa pun.
Karena dulunya hampir setiap minggu, sekarang 2 minggu sekali.
Sajikan dalam keadaan hangat ya.
Bahwa akar masalah konflik yang terjadi di Israel Palestina adalah konflik berbasis agama.
Ada banyak langkah-langkah konkret yang kami lakukan.
Ya walaupun kalau ikut IBL ya nggak fair lah.
Bahkan sampai industri rumah tangga seperti keripik.
Membentuk irama yang membuat saya seakan tak ingin berhenti bergerak.
Imbangi pula dengan menjaga asupan bergizi, istirahat cukup, dan berolahraga ya.
Saat aku ada waktu luang, udah aku ngunci diri di kamar.
Maaf kehilapan dan dosanya.
Di dekat jaringan listrik PLN.
Baik, mohon maaf namun sambungan kami terputus.
Bagi Anda yang sudah siap untuk memilih, sudah menentukan pilihannya.
Walaupun mereka tidak bisa berbicara dengan baik, belum bisa bicara dengan baik, mereka sudah bisa.
Baik, berbicara mengenai Timur Tengah, Pak.
Apa sih Pak dampak untuk Indonesia itu sendiri dan kemudian kenapa kita harus peduli dengan konflik-konflik yang terjadi di sana, Pak?
Cengkeh merupakan salah satu komoditas utama dari Anambas.
Perjalanan saya lanjutkan ke Pulau Ai.
Warga Bate bersedia menampung para pengungsi selama 10 hari.
Selamat pagi, Pak. Ini bagaimana Kemenpora menyikapi kericuhan yang terjadi malam tadi, Pak?
Setelah itu langsung ambil barang-barang.
Kalau kamu nggak bagus di sekolah, kamu nggak dapet beasiswa buat SMA di Itali, eh sorry, di Inggris.
Tetap yang menarik ya, saya kira itu masuknya AHY.
Karena JAF itu bukan hanya sebuah komunitas yang mengerjakan satu festival gitu.
Sebenarnya tertarik untuk mengambil di masyarakat.
Terdapat delik material bahwa semua yang memiliki hubungan sebab akibat.
Satu pemain pihak saja.
Dikata-katain yang I can't even say it out loud di sini.
Kita bisa melihat suasana lalu lintas itu lancar sekali, Heranov.
Pasti selalu berbanding lurus dengan momen momen besar.
Kemudian setelah berjalannya ini sekolah.
Akad dilakukan dengan bersalaman dan menyerahkan besi yang akan ditempa untuk menjadi keris.
Aku baru dengar kayak maybe 2 hari yang lalu ya.
Karena adanya kepentingan-kepentingan lain di luar Israel dan Palestina.
Di balik nikmatnya rasa tempe, ada waktu sekitar 4 hari yang dibutuhkan untuk produksi.
Tiket yang sengaja dijual lebih banyak, padahal sudah ada peringatan dari Polresta Malang supaya tidak menjual tiket melebihi kapasitas 38 ribu.
Iya, jadi 100% buat si A juga, si B juga 100%, jadi nggak bisa kemudian kita bilang.
Sampai kembali ke tempat perantauan.
Itu bukan khas Bangkalan.
Dalam pemerintahan Jokowi di situ.
Jadi saya masih tetap berharap dan yakin bahwa Wagub itu akan mungkin juga itu salah satu.
Ketukan demi ketukan dibunyikan oleh sejumlah siswa yang dipandu seorang instruktur dari Jatiwangi Art Factory.
Mereka tidak seperti di Inggris, tidak melihat pertandingan.
Ya, dan ini kalau kita lihat trafficnya, lalu lintas.
Kalau dia tidak membawa surat-surat ya dilakukan penilangan mau diamankan kendaraannya.
Timnas tuh Coach Yopi manggil aku.
Dan gue senengnya di pemain Indonesia sekarang tuh nembaknya masuk-masuk.
Hingga kini, 6 cabang telah dibuka dengan 44 tukang cukur.
Mudah mudahan mungkin ke depannya kita bisa membuka ruang diskusi yang lebih panjang lagi Pak Firman.
Itu susah banget tuh buat yakinin orang tua aku.
But ya rencana Tuhan kan lain.
Saya bilang, kenapa bisa? Nah, saya tidak pernah menarik.
Kini berkonsentrasi pada pemantapan untuk menciptakan identitas Jatiwangi sebagai kota terakota.
Jadi semua orang mengenal begitu kelihatan itu udah langsung, oh ini Pulau Bawah.
Kami kira dengan konsepsi kolaborasi antara Kementan, semua stakeholder yang ada.
Tapi di sini rata-rata pohonnya apa ya?
Tapi begitu dipadupadankan dengan gula,
Setelah hampir 2 tahun mengikuti belajar.
Ia juga menambahkan berkas perkara 338 dan 345.
Hebatnya lagi, Heri Susanto sudah berhasil merakit tiga pesawat.
Terkhususnya juga untuk orang-orang kayak anak-anak muda yang banyak nih kayak yang mentalnya tuh.
Yang begitu masif, korban jiwa berjatuhan di mana-mana.
Sebaiknya datang sebelum pukul 4 sore.
Lalu Pak, targetnya P3 di pemilu 2024 seperti apa?
Itu dengan mudah solo.
Kemudian di 5 hari terakhir ini ada 3 gelombang secara hampir bersamaan.

Dan yang penting juga Pak, sebenarnya PBB seharusnya bisa melakukan hal apa sih Pak dalam konflik ini?
Saya tak menyangka akan kembali mendapatkan kesempatan ini.
Karena suasana Lebaran di kawasan Cirebon, bahkan di Indramayu dan di Karawang sendiri masih sangat terasa suasana liburannya.
Khususnya di lokasi dari Karanganom sampai Klaten.
Nyatanya membuat cerita sejarah tersendiri di Kampung Kungfu Surabaya.
Dia mau nembak 3 point cuman ada.
Israel melawan 7 negara Arab.
Datang lagi ya besok, datang, datang, datang, datang.
Karena tujuan saya itu sebenarnya bukan lebih ke
Untuk mengendapkan kotoran yang terbawa.
Aku kayak aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, gimana nih?
Karena yang tidak berhasil itu anaknya cewek-cewek.
Mungkin sekitar 10 menit. Dan lagi-lagi dengan pemandangan dan juga pantai yang sangat luar
Karena obat-obatan itu mereka dapat ya dari Bajenta.
Anambas, dan tentu saja kalau kita rawat.
Dan aku udah terlalu capek dengan kuliah.
Dengan kenaikan itu, rasio utang Indonesia terhadap PDB menjadi 38,11% atau naik dari Oktober 2023 di
Aduh, aku udah nggak karuan deh, udah berantakan.
Sebaiknya pada bulan-bulan Mei.
Kecamatan Muara 3 Pidi, Aceh, Senin sore semakin memprihatinkan.
Jadi memang tingkat kehati-hatiannya lebih harus ekstra.
Dan juga ini nanti ada yang keempat.
Sementara gilo-gilo adalah gerobak berisi jajanan.
Maksimal 2 sampai 4 jam.
Di sana kan ada park gede-gede.
Banyak banget problemnya, takut dan segala macam karena.
Yang berada di kedalaman 3 sampai 5 meter.
Kalau nolong malam-malam, kalau ada kegawat daruratan.
Dan kalau misalnya nanti gitu, ini juga saya kira sinyal-sinyal ya.
Ya, target kami itu kita mentargetkan untuk 50 kursi.
Tapi sekali lagi bahwa nyawa satu itu harus kita benar-benar perhatikan, jaga, jangan sampai terjadi kematian.
Ditambahkan topping jagung marning dan kacang.
Turun di sekitar di sini.
Jadi kita melihat objektif aja, apa yang bagus kita acknowledge.
Jadi mendapatkan dua keuntungan sekaligus ya.
Dulu dari KU udah dibina jadi center.
Kemudian pukul 12 siang hingga 3 sore.
Baju, celana, kaos kaki, tas, winter jacket.
Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia Yunarto Wijaya mengatakan hasil tes tersebut imbas dari sejumlah permasalahan yang terjadi di lembaga Polri.
4 hari usai kecelakaan maut.
Karena sudah resmi menduduki jabatan sebagai Menko Polhukam.
Pembuatan pupudak tidaklah sulit.
Dengan perkembangan digital sekarang ya, digitalisasi.
Hanya membalas apa yang dilakukan oleh Hamas pada tanggal 7 Oktober tahun lalu itu.
Sangat berisiko terhadap keselamatan tim dan dapat berpotensi mengikis lapisan es.
Dan yang terakhir pukul 4 sore hingga 10 malam.
Pilihannya kan ya kalau seperti itu gitu kan.
Ini emang khusus datang buat nonton ini atau baru udah sering nih ke lapangan Banteng buat nonton?
Kita terakhir pulang saya dan istri, istri juga kebetulan mahasiswi juga di sini.
PT Jasa Marga Tbk akan memberikan diskon tarif tol sebesar 20% di jalan tol Trans Jawa.
Jadi tidak perlu melewati perkebunan-perkebunan kelapa sawit.
Cedera sih, Tapi kayak aku belum kebiasa sama liga juga dapet cedera ini, cedera itu. Gitu. Enggak ya?
Sebenarnya posisi Natal atau Nataru ini pasti dampak daripada permintaan yang naik.
Kenaikannya cukup tinggi dan ini bisa berbeda-beda berdasarkan dengan pendidikan atau disiplin ilmu yang mereka ambil.
Perdagangan dan juga penjualan daging anjing di Indonesia?
Menyajikan rasa yang tiada tanding.
Nanti akan muncul dari pelacakan.
Yang memang dia tidak mendapatkan THR, mereka mengadukan.
Tidak sama sekali mungkin, tidak mungkin.
Di samping sejarah kita sendiri, Indonesia tercinta.
Baik Bu, satu pertanyaan terakhir Bu.
Pihak sekolah sementara mengganti kegiatan belajar tatap muka.
Baik, baik. Ibu Lisha, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Kampanye produk lokal, hingga pendanaan.
Serta tiga rekan lainnya, Ginggi Syarif Hashim, Deden Imanudin, dan Ketut Aminuddin.
Katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube.
Karena kan pas tanding tuh kita ngebakar kalori banyak banget.
Demand ini meningkat drastis sejak.
Terutama oleh para pemilik resort Pulau Bawah dan manajemen Pulau Bawah.
Kelancaran proyek kita itu bisa terjamin.
Ini gerakan pangan murah hampir masif, Mas Yuda.
Beragam gagasan maupun ide, baik yang dituangkan Arief Yudi bersama anggota dan juga warga Jatiwangi.
Gini loh, bukan so tau, tapi setiap orang tuh punya sudut pandang masing-masing.
Dan ini berdampak pada beberapa kota yang berada di pinggir laut.
Untuk memasak ikan kuah asam pala, yang digunakan adalah daging buah pala.
Karena memang intensitas mahasiswa ke kampus juga tidak terlalu banyak.
Udah yang tinggal sisa, tenaga sisa-sisa. Tinggal recovery ya.
Dan sekarang sih di Iwakuni sekali lagi saya hanya berkunjung.
Dunia dalam keadaan yang sulit, kita pun juga berada pada posisi itu.
Maka penyidik telah menetapkan saudari PC sebagai tersangka.
Cara berpikir, serta apresiasi terhadap peralatan upacara teh.
Pohon-pohon keruing dengan size sebesar itu.
Penguasaan soal teritorial dan lain-lain.
Aspek luar biasanya akhirnya berkembang menjadi misalnya kayak sesuatu yang bisa kita mudah kita pamerkan gitu ya.
Kepada Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Hadi Tjahjanto yang baru saja selesai.
Pihaknya mengapresiasi putusan MKMK yang mencopot Anwar Usman dari jabatan Ketua MK.
Kita harus mengapresiasi juga Pak AHY ini juga sosok yang berkarir ya.
TC, nanti kalau itu muncul saya kalah.
Tapi ya untuk tadi lawan Filipina sih abis Filipina itu.
Secara resmi mengundurkan diri dari jabatan Menko Polhukam.
Jadi seperti biasa kemarin di dua pertandingan awal ini kuarter 1 Indonesia tuh sangat sempurna sih.
Kecakapannya sebagai bidan menjadi terasah saat bisa langsung menangani.
Memang ini kayak peranakan ya Bu sebetulnya kan ya. Ini budaya peranakan.
Rivalitas itu dijadikan sebagai aset bisnis di sepak bola kita gitu.
Kecelakaan beruntun terjadi di perempatan Muara Rapak, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Harganya pun cukup variatif, mulai dari 100 ribu hingga 10 juta rupiah.
Bener-bener baru selesai PON, 2 minggu setelah PON aku udah dikirim ke Italia, aku kayak oke.
Apakah restu ataupun ibu sendiri ini menjadi salah satu seseorang yang sangat penting untuk bisa mengambil keputusan Pak Mardiono ini?
Gulai Bustaman memang punya cita rasa tersendiri.
Di desa-desa yang kita bangun WPS.
Tinjauan tersebut merekomendasikan penghapusan akses otomatis ke skema berdasarkan diagnosis.
Tapi masih menunggu verifikasi. Wakil Pimpinan Bisnis Bank Sulselbar Mamuju Zainal menyampaikan, saat ini pihak bank tengah melakukan audit dan verifikasi.
Jadi pas kemarin udah selesai balik ke Indonesia.
Serasa di film Moana. Ya, betul. Jadi memang sesuai dengan namanya, Pulau Bawah itu memang pulau paling
Adapun pembelajaran tatap muka yang mulai dilaksanakan 30 Agustus.
Yang kurang lebih ya 7 hingga 8 bulan terakhir ini nanti hingga Oktober.
Langsung ke lapangan untuk menangani proses proses.

Alhamdulillah wa syukurillah, MKMK memulihkan kembali martabat MK sebagai penjaga konstitusi.
Tadi Anda katakan logistiknya sebenarnya sudah aman.
Karena kita selalu ada kebutuhan untuk terhubung.
Mungkin beberapa saham-saham yang seperti small cap terkait dengan adopsi electric vehicle gitu ya.
Regulasi terkait batas maksimum usia kendaraan serta keberadaan angkutan umum berupa bus dalam kota turut menjadikan eksistensi angkot di Kota Denpasar berkurang.
Saya kira itu menjadi the way out memang untuk menggunakan menjaring basis pajak kita yang lemah begitu.
Untuk kemudian melepaskan tangan atau anggota tubuh korban yang menempel pada listrik.
Kondisi kendaraan dalam keadaan prima, begitu juga pengendaranya.
Sekarang aku 18 tahun udah mulai ketinggalan nih.
Nah, ini yang dengan adanya policy-policy dan juga
Menjadi pemenuhan akan ikrar profesi dokter yang pernah ia ucapkan.
Kembali lagi dalam special interview bersama dengan Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Sudah berapa membuat pesawat ini, Pak?
Selain lebih mudah diperoleh, rasanya yang manis menjadi alasan gula pasir banyak dicari.
Jadi sebagai warga yang bisa memanfaatkan layanan transportasi umum berbasis listrik ini menurut saya benar-benar sangat membantu.
Bumis akhirnya juga menyediakan lauk mata sapi.
Menunjukkan dukungan kuat terhadap suara tidak di Australia Barat, Queensland, Australia Selatan, dan New South Wales.
Nanti akan ada petugas KPPS yang akan melayani Anda di TPS.
Ya tapi buat teman-teman semua dengerin yang belum follow.
Pertunjukan terbagi atas dua sesi dengan durasi sekitar 15 menit setiap sesinya.
Dan itu tuh ngomongin banyak hal sebenarnya.
Apakah, Pak, artinya akar masalah dari konflik Rusia dan Ukraina ini adanya atau kurangnya strategic trust antara Rusia dan NATO?
Kenapa? Karena mereka takut tim kebanggaan mereka akan turun kasta.
Adanya penjualan daging anjing di tengah bahan pangan lain di Pasar Senen Blok 3.
Jadi sudah punya pengalaman yang matang dalam berbangsa dan bernegara.
Tak hanya sekedar cerminan masyarakat multikultural di Kota Pahlawan.
Maka juga harus memberikan porsi yang lebih untuk ini.
Laporan independen itu yang ditugaskan oleh pemerintah untuk melihat keefektifan skema ini.
Salah satunya adalah tatkala ayam terlalu tinggi.
Nunjukin. Tapi dia emang jago banget coy.
Dan kita juga selain itu memfasilitasi agar misalnya nih.
Karena membutuhkan waktu dan biaya yang tidak sedikit.
Kita akan lihat, kita saksikan bersama-sama apa saja yang ditampilkan pada video mapping kali ini.
Dan saya pernah jadi juara pertama.
Kalau itu terjadi, maka konflik akan makin membara di Timur Tengah.
Selanjutnya kita jalan malam ke mana lagi ya?
Sama kayak durian atau mantau, cuman karena di sini khas Anambas dan juga kepulauan.
Tuk oncomnya juga tuk oncom cantik ini.
Dan dia ketika bekerja di lapangan dia harus nyaman juga.
Maka hukumannya adalah penjara 5 tahun.
Mungkin dari di U16 selalu dimarahin coach ya.
Serta makam tokoh-tokoh pedagang yang bermukim.
Ada sejumlah kapal yang bisa Anda gunakan untuk berlibur ke Banda Neira.
Ketika menjabat sebagai atau menjalankan tugas sebagai Menteri ATR BPN.
Menjadi mengerti dan paham.
Kan kalau turnamen tanding tanding tanding, tanding istirahat banyak.
Sehingga mereka sangat-sangat memanfaatkan momen Lebaran kali ini untuk libur Lebaran.
Bahwa gender equality itu harus diterjemahkan dalam suatu kebijakan.
Masalah physical capabilities kamu nggak kekurangan.
Tutut Wulandari, ibu rumah tangga ini keberatan jika harga gas LPG 3 kg tidak lagi disubsidi.
Termasuk dalam menghadapi kemungkinan meledaknya angka kasus varian Omikron dan merespon potensi pemberlakuan PPKM darurat.
Dari 17 subsektor ekonomi kreatif yang mengalami pertumbuhan.
Setiap sudut memiliki daya tarik tersendiri.
Nah, kita lihat ini apa sih sebenarnya namanya luti genteng dan bagaimana?
Dan itu yang membuat kemudian bisa cepat kita beradaptasi, belajar.
Abu. Ini Puput, saudaranya Poppy. Put, lihat, Aput.
Ketua Deputi Hukum TKN Prabowo Gibran Hinca Panjaitan menegaskan.
Aku bisa bikin sendiri yang nggak digoreng.
Jadi jika suatu saat nanti batu bara habis di Tanjung Enim,
Sehingga siapa pun bisa mengadopsi salah satu anjing di dog shelter ini.
Dan lahirlah terakota itu untuk mengimbangi sedikit kemunduran dari genting itu.
Memban si Abraham gue pun gak setuju sebenarnya.
Sebenarnya untuk dijadikan menu ikan kuah asam pala ini.
Anggi Wahyuda juga aktif sebagai konten kreator dan pernah mengikuti kontes stand up komedi.
Mendaki gunung bukanlah hal yang mudah karena membutuhkan stamina dan mental yang spesial.
Terutama kalau memang betul-betul itu belum terbayarkan.
Di sebuah yayasan Minaraya.
Changes are accessible to all Australians, but accessible to those people who have issues with culture, language and communication. Nah, pendengar.
Berarti nanti tinggal dibawa ke depan seperti ini ya. Betul.
Itu kali, kadang-kadang kan kalau yang tutup-tutup.
At that time fokus saya tuh hanya satu sebetulnya.
Kita Gua salut banget sama dia hari ini.
Biasanya identik dengan daging sapi.
Yang ketiga, tentu diharapkan tidak bermain di sekitar box panel distribusi PLN.
Menyeberang sampai ke ujung Pulau Run.
Memang ada peraturan gubernur itu yang kita lihat di nomor 28 tahun 2020 tentang tata kelola pariwisata.
Menyikapi ini, epidemiolog meminta pemerintah tak terburu-buru mencabut PPKM.
Atau dari cek dptonline.kpu.go.id.
Dan beberapa anggota tim hukum lainnya.
Untuk mendapatkan keterampilan baru.
Saat musim angin barat, air lautnya surut pada pagi hari.
Lalu kemudian untuk melempar ke target itu 2 poin.
Mengerjakan tugas atau proyek di luar kampus juga rutin dilakukan setidaknya dua kali dalam satu pekan.
Jadi jangan misalnya kita masukkan semuanya ke dalam freezer, kemudian kita keluarin, terus masukin lagi, keluarin.
Bukan petis udang, petis ikan.
Tapi untuk next episode kita juga bakalan datengin.
Selain Napoleon, ada banyak jenis ikan yang hidup di perairan ini.
Yang dipikir hanya penggalangan massa.
Awal kekuatan dan potensi ini kan dari Jatiwangi.
Harusnya divisi supporter sejauh kemarin misalnya selama masa pandemi Covid ketika sepak bola tidak boleh disaksikan oleh penonton.
Rata-rata pelajaran berenang adalah 19 dolar sampai 26 dolar tergantung pada lokasi kolam dan.
Artinya kan justru sangat tenang.
Terkait dengan aspek-aspek tersebut, Pak.
Tapi kemarin gue baca di surat Perbasi.
Kalau yang ngomongin di podcast belum ada kayaknya ya.
Jadi sampai sekarang gitu loh masih terngiang-ngiang di otak aku. Iya, kebawa jadinya.
Ini dulu saya ketemu Ibu Megawati Soekarno Putri.
Cuma turnover Indonesia bukan dari pressnya.
Jongki Cilik itu di Yogyakarta.
Cuma kita pengen ngutarin pendapat masing-masing aja ya.
Otomatis anak-anaknya itu akan dididik tentang kemandirian.
Sejak 2023 lalu, para anggota komunitas cornhole juga telah mulai membuat kompetisi dan turnamen resmi.
Saya kecil dulu bantuin ibu saya itu.
Tapi sebenarnya juga banyak praktik praktik lain yang sudah dilakukan.
Bukti hubungan antara Aeng Tong Tong dengan Keraton Sumenep salah satunya adalah.
Ketersediaan dan ke depan harganya juga sudah kita mulai bisa koreksi.
Pola pergerakan IHSG saat ini masih menunjukkan kondisi sideway dengan potensi kenaikan jangka panjang.
Berdasarkan Undang-Undang BUMN juga jelas.
Bisa dinikmati langsung ya. Cuman memang Pulau Bawah ini sudah ada resort di sini.
Acara ini diikuti oleh mulai dari anak-anak, remaja, hingga orang tua.
Saya sering gitu ketemu dengan beberapa orang yang punya pandangan gitu.
Jadi ini kenaikannya hampir dua kali lipat.
Melalui Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Bahkan anjing dewasa harus dikeluarkan dari rumah setiap 8 jam agar tidak jenuh.
Berhasil menarik perhatian pengunjung.
Tetapi ada semacam kesengajaan dari pihak negara asing untuk mengirimkan pengungsi ke Aceh.
Tenis, basket, badminton, renang, apa atletik gitu. Gimnastik gitu. Iya.
Atau 3.900 kalori per kilogramnya.
Tapi kalau tidak juga ya apa boleh buat.
Rumah-rumah kuno ala Tionghoa.
Kayak pengen bikin tempat satu ruang publik yang tetap mainnya bisnisnya adalah sebagai coffee shop.
Mudah-mudahan cukuplah sekali kemarin itu.
Beberapa kali rapat koordinasi dengan pemerintah daerah.
Zumba itu dia memang Latin dance inspired, jadi musiknya pun juga banyak terinspirasi dari lagu Latin.
Apakah Pak Sandiaga ini sudah masuk dalam kriteria yang tadi Bapak sebutkan?
So aku nggak terlalu peduli sih di mana.
Jumlah pemain yang ada di lapangan dalam satu tim fullball adalah 5 orang.
Cantik. Nah, itu yang salah satu.
Karena saya kira juga Pak Ahy bisa belajar banyak ya.
Baik, alhamdulillah sehat selalu juga ya Pak Firman ya.
Nah, jadi kebetulan aja deh saya ke sini sekalian traveling.
Memilih hari yang baik, itu harus puasa, itu harus dengan terus mantra-mantra.
Dan untuk apa ya yang Anda akan bawa nanti di TPS, Anda harus membawa seperti DPT tadi ya.
Teknologi yang terbaru untuk meningkatkan produksinya.
Ekor ikan, ya. Jadi yang ada di belakangnya itu memang sengaja didesain seperti itu atau kebetulan?
Tapi bagi mereka tampak mudah ya.
Demikian juga aliran listrik.
Penelitian itu menunjukkan bahwa angka tenggelam di komunitas multikultural.
Kalau ini kan transisi pemerintahan di ujung Pak Jokowi.
Kami melihat yaitu masjid ini sedang bercerita.
Jadi saat dibilang kayak, oh, orang Indonesia tuh pada pemalas atau kayak, oh, mereka pada penakut nih.
Jadi kalau kita datang jam 2 mau ketemu sama siapa?
Mau menggeluti pembuatan keris.
Minyak juga sama, dimasukin diikat pakai karet itu.
Untuk menghindari apabila gigitan itu memang terkena dari anjing yang membawa rabies.
Nah, apa yang mudah kemudian menarik perhatian dan mendapatkan apa namanya semacam tadi ya validasi gitu ya, membuktikan eksistensi ya dengan memamerkan hal-hal yang sifatnya kebendaan gitu ya, materialistis.
Air baku dari sumur bor yang biasanya tercemar air sungai.
Dan disambut baik sama SMA-SMA yang ada di Jakarta.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap IHSG pada pekan ini, Mas?
Kalau kita melihat perkembangan situasi di Semenanjung Korea, di South China Sea, kemudian hubungan antara Tiongkok dan Taiwan.
Lu hidup di dunia basketnya sendiri ya kan?
Harusnya mengurai problem problematika supporter sepak bola Indonesia.
Sabtu kalau pertandingannya jauh ya berangkat hari Sabtu, Minggu tanding.
Faktor lain yang membuat pemerintah perlu berhati-hati adalah adanya kenaikan kasus di Cina.
Orang tua aku kayak, "Kamu mau pergi, then go."
Mereka kayak, "Saya pengen kamu banyak overlap, overlap." Oke.
Semoga Allah membalas berlipat-lipat kebaikan.
Saya yang pertama mengaturkan terima kasih.
Dan karena itu kemudian.
Karena juga di rumah juga nggak efisien untuk belajarnya.
Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengatakan penentuan puncak gelombang COVID tak hanya dilihat dari penambahan kasus terkonfirmasi.
Ada yang di pulau-pulau terpencil, di daerah, di Papua, di mana ini kita harus siapkan itu semua.
Buat ngasih tahu ke pasien, saya juga tahu, oh ternyata gini, gini, gini gitu aja sih.
Ronaldo kira-kira pernah makan french fries ya?
Yakni tasting cup atau cangkir pengecapan dan sniffing cup atau cangkir untuk menghirup aroma.
Kalian mau berharap apa gitu loh.
Yang nggak pakai gula banyak.
Kanit Reskrim Polsek Sukapura Aibda Dadang Haryanto menyebut,
Tasting cup dibalik di atas sniffing cup untuk menghangatkan tangan.
Landasan utamanya adalah karena dipastikan bahwa PDI ya itu produknya itu pasti nanti akan sampai ke KPU untuk mencalonkan presiden dan wakil presiden.
Peraturannya kan berdasarkan peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2020.
Sejak 2008 di Institut Teknologi Bandung.
Tapi sebenarnya kalau keseringan mengonsumsi ataupun juga kebanyakan,
Nah, ini juga menarik ya Pak, tapi banyak juga ketika netizen itu tahu saya naik memosting transportasi umum ini Pak Heru.
Memang bukan haknya gitu. Apakah memang budaya mencuri dari bukan haknya kemudian barang-barang
Namun kita harus jeda terlebih dahulu, Pak SBY.
Memang bukan faktor utama, tapi faktor penting untuk mencegah perang dan mengakhiri perang.
Kalau dibilang unik, semuanya udah lebih adaptif sih.
Lanjut, waktunya menikmati keindahan bawah laut di Banda Neira.
Tapi kayaknya Shalika orangnya dia fokus gitu loh.
Sebuah dog shelter seluas 4 hektar yang berlokasi.
Ada ya orang yang ketika kita beri hanya misalnya pakaian baru, begitu bergembiranya.
Jadi ada box panel gardu distribusi PLN.
Sebenarnya kan bulan Juli yang harusnya kan.
Di grup percakapan sosial dan lain-lain juga kita punya.
Lebih banyak yang bercabang, yaitu dari jenis Acropora.
Jasa Marga, Jasa Raharja, dan lain sebagainya.
Ya, gangguan secara psikologis gitu lah, Mbak. Mungkin saya tidak mengarah ke situ, tapi saya mengkhawatirkan.
Bagi siapa saja yang tertarik untuk berlatih.
Nah, kami salurkan ini karena kami sendiri dulu pernah buntu.
yuk kita turun dulu
Bawang bombay merah, kita bilangnya gitu ya kalau misalnya cari. Masih ya bawang ya.
And that is really, really very, very nice and.
And ya, aku dapat kesempatan main berapa kali.
Meski kini afternoon tea tak hanya dilakukan kalangan aristokrat, acara minum teh ala bangsawan ini masih
Untuk arus balik di Lebaran tahun ini, diprediksi pertama gelombang adalah di 24-25 April.
Nah, ini yang di lapangan nih para pertiwi kita, para pekerja perempuan.
Nah, saya nggak sendiri, saya sudah bersama Chef Shanto dari Grand Hyatt Jakarta.
Jadi kita pikirkan itu semua.
Saya duga ya, serangan Iran ke Israel itu untuk membalas.
Sudah berapa kali kasus itu terjadi dan hukuman seperti itu diberlakukan, yang meninggal bahkan lebih banyak sekarang.
Laga pembuktian ya bagi Pak AHY. Kenapa?
Udah setelah latihan kayak gitu pulang nyampe rumah jam 10, cuci baju, makan malam.
Ahli gizi turut mengingatkan meski stevia mengandung hampir 0 kalori.
Amerika dengan Tiongkok juga demikian.
Dengan angka yang murah, tapi bisa sembuh dari corona.
Mereka akan online karena berurusan dengan perut mereka.
Kalau yang ke luar negeri itu paling teman-teman.
Bersama nasabah bank lain yang ternyata mengalami kejadian serupa, Nurmi langsung mendatangi kantor Bank Sulselbar cabang Mamuju.
Sejak saat itu secara visual gletser semakin mengecil.
Halo Sahabat Kota Data, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Jadi bagi teman-teman yang mau datang ke Pulau Bawah.
Hanya menjual soto daging dan usus sapi.
Tetapi kemudian kita diberi tugas untuk perjuangan.
Enggak juga sih, mereka ada Suratin, mereka ada apa lagi ya? Ada Suratin, ya. Epa. Epa, Epa baru mau mulai lagi sih. Epa tuh under 18.
Karena lebih efektif daripada belajar di rumah.
Itu kan ibaratnya sudah yang paling low.
Jadi memang menurut prediksi sebelum 2025.
Apakah ada juga rekayasa lalu lintas yang akan diberlakukan oleh kepolisian jika ada penumpukan kendaraan di sekitar lokasi Anda?
Jadi mungkin ya, mungkin.
Kan saya yang gantung di belakang untuk narik-narikin uang.
Seni mampu menjadi suatu identitas wilayah.
Hal ini bertolak belakang dengan cara mengaduk pada umumnya yang membentuk lingkaran atau memutar.
Jadi orang-orang lokal, pekerja-pekerja.
Supaya nanti lebih tenang lagi.
Ahy menjadi bagian menteri di ujung pemerintahan Jokowi.
Untuk mempererat jalinan pertemanan.
Keraton Sumenep berakhir pada 19.
Dievakuasi petugas lantaran pingsan setelah tersengat aliran listrik.
Jadi tidak semata-mata karena jarang, karena unik dan sebagainya.
Kalau ditanya ada yang khusus.
Seorang ibu tuh anak itu walaupun lahir dari rahim yang sama bisa beda-beda ya.
Ibu punya cerita nggak Bu terkait dengan mungkin perempuan di Pertamina?
Kita akan simak jenis surat suara yang akan Anda terima nanti ketika Anda datang.
Pas aku lihat, aku pakai jam tangan, aku lihat dalam waktu 1 jam aku udah lari 12 km.
Tentu kita tidak ingin itu terjadi karena dampaknya akan luas termasuk dampak terhadap perekonomian dunia.
Cuman kita kewalahan karena alatnya kita terbatas seperti itu.
Tapi kalau udah nggak wajar banjirnya atau genangan air nggak wajar ya kita nanti antisipasinya ada evakuasi, Pak.
Jadi kayak aku lebih tenang juga sih.
Menyerang sekarang ofensif di bagian Rafah ya.
Yang membedakan kalau di golf itu masuk ke dalam lubang, kalau di woodball ini masuk di dalam gawang atau gate istilahnya.
Semakin unik bentuk ketupat, semakin berpeluang memenangkan lomba.
Garisnya jelas, Arab lawan Israel.
Ia memanfaatkan kapal yang diubah menjadi klinik terapung untuk menuju desa-desa terpencil di pedalaman.
Tapi ketika kita masuk tadi ke nilai kreativitas.
Irfan mengaku rombongannya terlihat banyak karena merupakan gabungan antara dirinya.
Akhirnya juga aku operasi juga itu emang susah banget ya.
Eits, ternyata ada lagi hiburan yang menarik, yaitu pertunjukan air mancur.
Berarti Indonesia nggak boleh masukin pemain-pemain.
Oke, jadi nggak boleh karena dropping jangkar itu berarti bisa merusak karang.
Jadi kita badannya itu lurus gini di atas dada pasien.
Sekarang pun kita semua peduli.
Yaitu arus kuat yang bergerak ke laut.
Dan biji palanya juga untuk memasak.
Berdiskusi dengan orang-orang di luar circle-nya juga.
Kalau kangen mah jelas makanan ya.
Jadi suhunya masih belum begitu stabil.
Yang mana ini penanganan stunting dari mulai hulu sampai ke hilir.
Kita akan membahasnya langsung dengan Ketua Animal Defenders Indonesia, Doni Herdarutona.
Sementara kita coba lagi di gelombang pertama.
Jadi terlihat estetis tetapi tetap fungsional.
Baru lu melontarkan ke publik gitu.
Di politik, politisi senior P3 ini pernah menjabat sebagai Ketua Dewan Perwakilan P3 Provinsi Banten.
Karena saya termasuk petugas yang harus menjaga pemilu ini berjalan.
Pemerintah desa, dan juga mungkin investor-investor.
Namun demikian, Arsyad tetap menyayangkan keputusan MKMK memberhentikan Anwar Usman dari jabatan Ketua MK.
Bahkan Sulawesi, Kalimantan dengan mudah kita buka.
Ya buat saya itu yang harus disidik juga.
Ketika mengenal anak didik mereka.
Nah, dari kriteria-kriteria itu baru kita terapkan pada nama-nama yang selama ini memiliki latar belakang yang kita butuhkan dalam kriteria-kriteria itu.
Ya, ngenek, kemudian nanti sisanya yang buat setor sore itu saya dikasih sama sopirnya gitu ya.
Walaupun harus mandiri banget ya.
Nggak ada sih, benar-benar tergantung.
Ini dibuatlah monumen-monumen ini atau mungkin monumen yang ada di bawah sini ini.
So. Wow, luar biasa ya. Selamat ya, Salika.
Kemarin Bapak Presiden juga menyatakan perkuat lagi.
Bermain ke rumah tetangganya yang sedang mengadakan hajatan pernikahan.
Sebelumnya udah ada yang menginstruksikan agar ngumpetin dagangannya.
Akibat jatuh dari jembatan hanya dengan ramuan tradisional seadanya.
Maka tercetuslah antara tokoh-tokoh bangsa kita, pemerintah, lalu partai politik ini kemudian disatukan.
Basket yang terdapat air di sana. Dan juga banyak sekali.
Setelah bertahun-tahun saya berkesempatan melihat kembali puncak es atau salju abadi Indonesia.
Karena nggak ada Bajenta, sedangkan gula beliau itu tinggi banget.
Mengorbankan Sopian dan Solihin karena berdesak-desakan.
Not knowing the depth of water. There's not a lot of supervision or help in the remote locations. So outer regional and remote areas, it's a pretty high percentage of drownings. Australia dikelilingi oleh garis pantai.
Nah, kamu sendiri kan setelah cedera ini.
Agar lebih meyakinkan pembeli akan kualitas produk mereka.
Kita jajaki, di mana kita melihat.
Angin tenggara yang diikuti dengan laut bergelombang sehingga kecepatan kapal menurun ya.
Menurut Eric, ada tiga komponen yang menyebabkan harga tiket pesawat mahal.
Dan bukan hanya kejadian itu saja.
Sidang etik Brigjen Hendra Kurniawan, AKBP Arif Rahman.
Anggaran pendapatan dan belanja negara APBN bersiap untuk menghadapi gelombang 3 dari merebaknya varian Omicron di dalam negeri.
Selain genteng, orang Jatiwangi masih bisa hidup nih dari tanah yang kita punya.
Ada bagaimana mencegah perdagangan orang dan lain sebagainya.
Salah satunya yang dilakukan di kios ini dengan melakukan live streaming.
Bentuk dasar bangunan masjid ini berbentuk bujur sangkar.
Apa itu Kampung Jagal? Kita ikuti.
Sebagaimana pengamatan dunia dan pengamatan kita semua.
Terima kasih Bapak atas waktunya.
Tidak hanya luasnya yang terus menyusut.
Yang sebetulnya cukup jarang tadi.
Israel berhadapan dengan dua negara Arab.
Ini benar-benar penjual-penjual ini manipulatif sekali.
Katakanlah dulu dari bangsawan pujangga itu yang menata, membuat regulasi kehidupan.
Tapi permintaan dari Kapolres Malang ini tidak digubris oleh PT LIB selaku operator kompetisi.
Rianto menambahkan untuk menyesuaikan permintaan dari konsumen.
Tidak mudah menyatukan unsur unsur pada lapis lapis besi itu agar menyatu.
Tapi kami akan mengkaji lagi dengan situasi sekarang ini.
Targetnya sih masih di Asian Games.
Harga ampiang cukup terjangkau, antara Rp8.000 hingga Rp12.000 untuk kemasan kecil.
Akan saya diskusikan bersama dengan Presiden Republik Indonesia ke-6, Susilo Bambang Yudhoyono.
Nama Kampung Bustaman sendiri diambil dari seorang kiai setempat di abad ke-18.
Menjadi salah satu pihak luar yang berkomitmen memberikan bantuan makanan dan minuman bergizi di Rumah Pelita.
Evaluasi kegiatan pada hari pertama dilakukan untuk membandingkan.
Nah, itu kita coba memberikan edukasi-edukasi.
Kami punya referensinya untuk Anda nih.
Ia bahkan memantapkan diri mengambil sertifikasi pemangkas di Eropa.
Sebagai contoh misalnya pada tanggal 18 September.
Dan juga hemat di BBM.
Nah, kalau misalnya anjing yang dipelihara dan juga terkena rabies, apakah ini pemiliknya tidak memvaksinasi anjing peliharaannya tersebut, Pak?
Untuk mengelaborasinya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Sekjen Kementerian Ketenagakerjaan Anwar Sanusi.
Kementerian Badan Usaha Milik Negara (BUMN) meminta maskapai penerbangan nasional PT Garuda Indonesia Persero
Dan gelombang kedua nanti akan terjadi di 30 April sampai 1 Mei.
Khusus untuk kejadian di Kanjuruhan.
I would say aku lebih kayak pakai badan, nutup kayak gitu-gitu.
Ya, memang tujuan awal kita kan ada dua ya Mas ya.
Kita akan lihat bagaimana untuk pencoblosan di tanggal 14 Februari nanti.
Ya, dalam kehidupan sehari-hari.
Tak sembarang orang bisa menjalankan prosesi ini.
Keempat, Anda harus menyiapkan biaya makan, biaya dokter hewan, perawatan kesehatan, dan masih banyak biaya tidak terduga lainnya.
Dengan kebudayaan yang berbeda, latar belakang yang berbeda.
Biar penasaran, biar next episode pada dengerin lagi. Iya.
Pada musim kekurangan produksi atau tanam.
Apakah ada unsur-unsur kedekatan atau komunikasi komunikasi yang
Semua orang tahu apa bahaya listrik untuk kita.
Kemudian juga sanitasi, sehingga diharapkan.
Dimulai di tahun 2018.
Lalu lemonnya bisa di nanti.
Dalam satu bulan, Sunarti setidaknya menghabiskan Rp850.000 untuk membeli gas subsidi tersebut.
Ika mengakui ada perbedaan besar antara empu saat ini dengan empu-empu di masa lalu.
Dan berseberangan dengan zona penyangga Taman Nasional Tanjung Puting.
Mungkin terdapat margin expansion juga dari sisi COGS.
Bulan ya, menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan.
Beliau sempat menyatakan bahwa tidak sempat menemui pedagang saat peninjauan lapangan.
Terus ada ternyata ada penyewaan-penyewaan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Palembang, Sumatera Selatan.
Lebih dalam. Sehingga kapal perahu-perahu besar juga bisa masuk ya.
Ketika ada kecelakaan tunggal.
Nisan-nisan di sini ini hanya sekedar prasasti atau monumen peringatan terhadap orang-orang penting di masa VOC Belanda.
Beberapa rest area yang menjadi.
Dan evaluasi belanja yang tidak memberikan efek berganda kepada pertumbuhan ekonomi.
Ada kelapa muda, pisang, lalu yang paling menonjol adalah nasi lima warna.
Tiba-tiba dari jauh aku syuting kenceng banget. Kebayang sih.

Gue nyebarin atau gimana, cuma kemarin gue sempet ngobrol sebenarnya.
Tapi kan kalau capek tapi main terus tuh kan happy ya. Nggak kebiasa. Kalau pemain tuh jadi cadangan tuh kayaknya.
Sebagai ketua umum partai, saya kira Pak AHY juga apa?
Gubernur sudah membentuk Satgas Oksigen untuk membantu memantau suplai gas dan hulu hingga hilir.
Semoga nanti bisa bertemu di Indonesia.
Dari yang paling manis sampai yang paling gurih gitu ya.
Agar segera berakhirlah perang di Gaza itu.
Membuat platform saya itu besar.
Ada Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur yang akan mencoba naik bus listrik gitu ya di Surabaya.
KTP elektronik Anda atau suket atau surat keterangan dan juga form model C pemberitahuan KPU.
Sekitar tahun 1995, Sulistiono yang masih duduk di bangku SMP.
Dan beliau sangat terkejut melihat.
Mereka lebih merasa aman kalau naik kapal ke Banda Neira.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Ketika nanti ada pembeli mau beli berapa baru dipotong-potong, dicacah-cacah dan dicincang gitu ya.
Kecuali ada sewa itu ya, kayak tadi kan ada yang nelpon nyari angkot itu baru kita keluar.
Kemarin ada AFF, ada World Cup Qualifiers, ada AFC, ada Olympic, apa semua.
Ada usulan perdamaian di Ukraina.
Daya tarik wisatawan untuk Taman Ringin sebenarnya.
Kita menunggu keputusan Pak Presiden, apakah ini akan diterapkan subsidi tepat sasaran ini.
Supaya kami yang hidup tidak terlalu lama mengharu biru.
Konflik ketegangan di kawasan Timur Tengah.
Di mana kita juga situasi di Laut Cina Selatan.
Udah pakai kaos Arsenal ya. Udah, iya.
Dan bumbu gulai di dalam Kampung Bustaman tanpa merogoh kocek banyak.
Walaupun seharusnya tetap menggunakan helm.
Untuk hangout juga aku udah gak pernah.
Dari tahun ke tahun kita mengukur berapa tebal es yang berkurang.
Yang pendiam ya satu kumpulan yang pendiam.
Bapak, dari kacamata pandangan Bapak yang pernah mengemban tugas sebagai Chief Military Observer di Bosnia.
Ya, masyarakat kita adalah masyarakat yang kolektif begitu ya.
Oleh karena itu, berpikirlah 1000 kali sebelum memutuskan perang untuk mencapai tujuan nasional.
Atau diakui, misalnya dia punya profesi tertentu sebagai public figure gitu ya.
Yang dijual di halaman depan pintu masuk Lapangan Banteng.
Karena mereka menggunakan SOP mereka dalam mengatasi kerumunan massa.
Ya, kepada pengendara kendaraan yang melanggar ya rata-rata sesuai dengan hasil pemeriksaan.
Ini masih dari Korea ya, zaman sekarang siapa sih yang gak suka K-pop?
Yang kedua, Pak AHY ini kan kalau kita lihat backgroundnya juga.
Karena si klien itu yang memiliki problem.
Masjid dikelilingi ratusan makam mulai dari makam Pangeran Tubagus Angke,
Dan ternyata sambelnya nih.

Namun demikian, sekitar 1 jam yang lalu.
Pemesanannya tidak hanya dari dalam kota saja.
Tapi ya aku berdoanya sih semoga secepatnya untuk terjadi gitu.
Tapi enggak, semuanya kita.
Dan kita berharap ke depan kasus ini tidak berulang lagi.
Tapi tetap capek karena keringetan nih.
Juga kayak makan tanpa garam gitu.
Lalu bagaimana catatan media dalam memotret peristiwa arus balik Lebaran kali ini?
Dan bisa-bisa makin membaiknya ketiga kawasan tersebut dari goncangan keamanan dan perdamaian.
Manager of my team. I driver also.
Berkewajiban untuk memperjuangkan Pak Sandi karena ini adalah amanah dari Rapimnas, ya ini terus kita sampaikan, kita perjuangkan terus.
Kan tidak bisa langsung tiba-tiba kita berharap di level atas beberapa jumlah perempuannya meningkat.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Untuk mengurangi beban kerja petugas pustu seperti Leina.
Yang dipakai berbuat baik walau kecil.
Kini mempercepat munculnya metaverse, yaitu adanya pandemi dan juga makin maraknya.
Orang Jawa bilang sono keling, akhirnya lebih praktisnya disebut Sanan.
Harga pangan setelah periode liburan ini seperti apa, Pak?
Antara Israel dan Hamas di Mesir dan juga Qatar.
Yang seperti ini mungkin bisa digunakan gitu.
I mean, very rare di Jakarta kan, tempat-tempat yang bisa piknik kayak gini buat datang keluarga.
Ceritanya mereka mau mengajak bareng nih ke lokasi gitu. Mau.
Terlebih dahulu nanti saya akan kembali berdiskusi dengan Bapak.
Hamas melakukan serangan ke Israel secara besar-besaran ke wilayah Israel.
Tapi masalah pinter aku nggak bisa pegang nih orang.
Di saat di mana kita besok ya.
Jakarta, di ibu kota, tapi ini di sini tuh macetnya kayak gini.
Attitude aja di lapangan ya, attitude di lapangan kurang hustle ya.
Pudak juga menjadi makanan yang kerap ditemui di setiap acara hajatan seperti acara pernikahan dan akikahan anak.
Masjid Al Anwar Angke terletak di Kelurahan Angke, Kecamatan Tambora, Jakarta Barat.
Dalam konteks kasus Jagakarsa, kata Tiwi, pelaku yang merupakan bapak dari empat anak.
Banyaknya kampung yang tinggal di wilayah terpencil.
Usai tersengat listrik saat mencari ikan bersama dua saudaranya di genangan banjir.
Berdasarkan peta Kincaid 2007, penyusutan es di Puncak Jaya terekam sejak era revolusi industri.
Sebelumnya pada 2017 atau 5 tahun lalu,
Sehingga liburan menjadi waktu yang berharga bagi warga Jakarta.
Di mana aku pertama kali main bola juga.
Kasus ini Kanjuruhan itu terjadi di lapangan.
Untuk memberikan semangat dan inspirasi bagi orang sekitar,
Nah, dog shelter ini didirikan oleh seorang wanita bernama Ting Ping Ping sejak tahun 2000.
Terakhir kita berbicara di segmen sebelumnya mengenai kondisi di Timur Tengah.
Yang kedua, bahwa setelah dia membilas secara bersih, dia harus segera melaporkan ke puskesmas terdekat sehingga mendapat penanganan medis.
Konflik teritori dan kedaulatan Palestina itu yang sebenarnya menjadi akar permasalahan antara Israel dan Palestina.
Dalam upaya menyelamatkan generasi bangsa.
Yang merenggut nyawa 9 orang siswa dan seorang guru.
Langkah itu dilakukan agar penanganan terhadap korban bisa dilakukan secara maksimal.
Yang penting mereka tahu body fat mereka berapa.
Baik, kalau kita bicara mengenai prediksi atau antisipasi, Pak.
Dan itu harap diikuti supaya perjalanan juga bisa menjadi tertib dan lancar.
Dari pengaduan itu, ini biar tidak lanjut lagi.
Kali ya Mas Agi di sana ya, pasti indah banget.
Dari pesawatnya, hotelnya, makannya semua kita sudah siapkan semua.
Tapi kan masih belum terpikir sampai ke situ.
Karena pengikutnya semakin banyak dari seluruh Indonesia, gerakan ini pun kemudian dinamai Nusantara English Club.
Harusnya itu penting untuk pencegahan ataupun langkah defensif setiap orang.
Menarik nih kalau seni ditempatkan di daerah yang
Kehadiran Rumah Pelita ini pun mendapat reaksi dari warga.
Tapi aku kasihan sama anak-anak yang baru yang pertama kali dihujat segitunya.
Jadi obat yang oportunis ya.
Memang terkait dengan peraturan yang diberikan FIFA.
Ada yang tidak setuju dengan solusi dua negara ini.
Melelehnya es di wilayah tropis membawa dampak berbeda di setiap lokasi.
Sudah cukup banyak korban jiwa yang berjatuhan.
Jadi nanti kita akan terus pantau bagaimana sampai nanti dengan 30 April dan 1 Mei.
I had no problem buat kayak compete sama cewek-cewek yang seumuran aku.
Jadi tidak efektif dari segi transportasinya.
Mulai dari hidangan lokal, barat, hingga makanan timur.
Saya akan bahas satu-satu ya soal jam pertandingan.
Seperti kita lihat di tahun 2015, 2016 ya, ada El Nino sangat kuat.
Sehingga mereka tinggal di Kampung Gabahan sebagai boro atau perantau.
Tepatnya di Dusun 2 atau Gunung Kawah.
Cuman kalau untuk size kita.
Ya, salah satunya alasannya Pak, biar mereka anak-anak kecil ini lebih tahu Pak.
Suasana duka masih menyelimuti Sekolah Menengah Kejuruan SMK.
Jadi gelombang pertama sebanyak 196 orang pengungsi tanggal 14 November.
Kini berlaku dari Semarang ke Jakarta, tepatnya dari gerbang tol Kalikangkung.
Mas Rizky, kalau kita baca ya di minggu lalu IHSG terkoreksi 0,63%, bahkan tertekan di awal pekan, kemudian menguat pada Rabu dan Kamis, kemudian turun lagi di akhir pekan kemarin.
Suku-suku Tionghoa yang ada di sini yang disebut buaya kapasan.
Pihak bank pertanggungjawabannya gimana, Pak?
Udah datang ke tempat latihan, trial tuh 10 menit pertama, not 10 menit pertama, like half an hour.
Yang mengkhawatirkan di antara komunitas multikultural.
Perusahaan yang memproduksi minuman alkohol dengan merek cap tikus PT Jombombu Djarum Minahasa.
Atau posisi negara-negara di kawasan itu berbeda-beda.
Yakni resiko nilai tukar dan resiko suku bunga.
Obat salepnya sama obat gatal-gatalnya itu dikasih.
Ini forum bukan hanya ASEAN tapi ASEAN Plus.
Orang banyak bicara soal klenik misalnya, Bu.
Untuk menutupi kemungkinan bertambah kehilafannya.
Yang nantinya menjabat selama kurang lebih 7-8 bulan ini.
Ada kemungkinan bisa dijadikan satu dengan berkas obstruction of justice.
Karena track record Pak Ganjar, pertama adalah Pak Ganjar adalah berlatar belakang orang yang berasal dari desa, orang kecil, dia mengerti tentang kehidupan desa.
Anggi Wahyuda tidak pernah menyangka di usianya yang masih muda,
Sekali lagi saya bisa mengatakan bahwa itu masih sangat sepi sekali.
Tiga karyawan menjadi ibu.
Atau kitab sastra di era Jawa Muda.
Sedikitnya 15 dari 1.000 orang atau sekitar 2.784.064 orang di Indonesia.
Ini dikisahkan dalam Serat Pararaton.
And sisters. Ya.
Saat ini sedang berlangsung prosesi negosiasi perdamaian, mediasi.
Harus diawali dari komitmen warga setempat yang kemudian diikuti oleh komitmen pemerintah daerah.
Iya, banyak banget kan tuh soalnya yang nyinyir.
Dan ini pasti banyak istilahnya tantangan untuk mengelola kepulauan seperti ini.
Oleh sebab itu, job desk yang kedua juga penting adalah kita membuat dan melaporkan.
Ada yang melihat ini sebagai
Memang pasti tantangan untuk pariwisata itu.
Kalau menurut gue itu terlalu tinggi, Pak. 203.
Maka inilah yang dikatakan bagian dari ekonomi kerakyatan.
Dan dalam olahraga, Komite Paralimpiade akan memutuskan apakah Rusia dan Belarusia dapat berpartisipasi pada pertandingan berikutnya pada tahun
Tapi ada perasaan kompetisi.
Kemudian Panpel Arema justru mengambil langkah.
Lolos ke AFC yang nantinya bakal di India. Piala Asia ya.
kondisi saat ini apa yang terjadi
Kita lagi murah nih Kak di harga weekend ini nih Kak ya.
Nah, cara persiapannya gimana, Mas?
Kehamilan itu ada kehamilan yang normal, ada yang kehamilan yang membutuhkan perhatian khusus atau kehamilan dengan kaitan emergensi.
Manfaatnya lebih besar dari sekedar.
Tetapi kemudian pembahasan dalam khusus para ketua umum.
Di salah satu universitas di Italia pada bidang pengembangan lingkungan.
Dengan begitu banyak nama-nama caleg yang tertera.
Ya, yang menjadi sorotan adalah banyak pihak.
Asia Summit yang dilaksanakan di Bali.
Macam-macam Mbak ya, ada sanksi administratif dan sanksi denda ya.
saya menang tujuh belas perairan di perairan berbeda
Tapi anjing ini utuh disajikan dan kelihatan jelas gitu ya.
Kebetulan di Wiki Coffee juga nggak ada kebijakan yang khusus ya buat yang mau ngerjain tugas.
Membantu mengembangkan industri rumah tangga.
Untuk menghirup udara segar di tengah-tengah megahnya ibu kota.
Aktivitas pembuatan keris Aeng Tong Tong. Meski saat itu masih ada.
Kalau ditaruh, kalau di pasar Rp800.
Di Karanganyar, Jawa Tengah, tidak jauh dari kota Solo.
Kita akan simak bagaimana dengan jenis surat suara yang Anda terima.
Ya, pokoknya yang ngurus sepak bola di Indonesia.
Lansekap Papua memang laksana surga yang tercecer ke bumi.
Bergeser sedikit, pengunjung masih dapat melihat.
Emang agak males sih kalau gue ngelihat.
Untuk semen, again, temanya adalah terkait dengan penurunan komoditas juga, normalisasi komoditas.
Karena kita kan harus menyiapkan leader-leader berikutnya pengganti kita.
Kami ajak Anda langsung untuk berbincang dengan seorang pelajar.
Dan itu rata-rata yang begitu adalah provokator atau orang yang bodoh dalam kegiatan sepak bola gitu.
Jadi untuk kendaraan angkutan kota kita.
Sekarang waktunya untuk memulihkan diri ya.
Agar aktivitas jual beli mereka dapat kembali bergeliat.
Cocok, tepat. Kita negara terbesar di ASEAN, itu urusan ASEAN utamanya dengan Tiongkok.
Ada kehidupan nyata, ada kehidupan maya begitu.
Atau misalnya dengan komunitas dari Timur Tengah.
Kayak lu tuh sebagai institusi yang cukup besar.
Jadi saya kira itu dibekal dalam menyelesaikan atau menunjukkan prestasinya ya.
Kota Bandung bisa disebut sebagai kota pengembang game.
Bagaimana nasib dan untuk membahasnya lebih dalam sudah hadir bersama kami di studio Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Hingga kini belum ada definisi pasti mengenai metaverse.
Nah, mengapa kemudian orang menjadi flexing begitu?
Kebanyakan gula yang dikonsumsi masyarakat berasal dari tebu atau gula pasir.
Tapi tidak cukup, banyak yang harus dilakukan.
Nah, saat ini mungkin cuma mungkin 2-3 kali saja salju.
Juga mengikuti warga domestik yang naik motor tidak pakai helm.
Dalam momentum waktu yang nyaris sejajar, kami merasakan kehilangan yang paling besar.
Ya, diberi peran saja secara formal.
Dan aku belum siap untuk nyerah di situ.
And ujung-ujungnya aja belum mulai liganya.
Lagi pemulihan cedera, udah tinggal dikit lagi sih.
Khususnya untuk sektor-sektor yang apa sih?
Kayaknya tumor atau kanker gitu di area muka.
Oke, di salah satu poin surat edaran disebutkan jika ada perusahaan yang terdampak pandemi.
Kejagung resmi menerima pelimpahan berkas perkara.
Itu menghasilkan view yang tinggi.
Period. Yang pertama si yang defense dari Vincent di kuarter pertama. Wah, gila nih.
Jas pria menjadi busana andalannya.
Pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat juga menetapkan status tanggap darurat banjir bandang dan tanah longsor selama 2 minggu, yaitu sejak 8 hingga 21 Maret.
Harusnya setiap sektor, setiap lini kehidupan.
Kita pengen sebenarnya supaya olahraga ini makin mengakar di mana-mana ya.
Di samping itu, PT Pertamina juga direncanakan segera melakukan pengujian penyaluran dengan aplikasi My Pertamina.
Dalam sudut kota kali ini, kami akan mengajak Anda untuk mengunjungi
Betul sekali. Nah, sedangkan di pinggir situ ada sedikit pulau kecil, itu namanya Pulau Merbeh.
Set, nah, kan gitu. Jadi dia akan muter gini kan.
Itu kaitannya sama rasa.
Ada juga mungkin orang-orang yang lebih nyaman di kamarnya gitu.
Gak segampang itu, susah buat dapat notice tuh susah.
Yang saya kira bisa digunakan ya.
Ada, karena materinya itu sama sama yang diajarkan di sekolah. Oh,
Informasi pertama, Presiden Joko Widodo berencana menghentikan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM pada akhir tahun ini.
2023 tersisa dua unit angkot dengan izin trayek angkutan umum.
Ditanya soal dampak putusan MK terhadap demokrasi dan pemilu nanti.
Saya akan datang bersama Pak Kapolri.
Di seluruh daerah, pemerintah daerah juga melakukan dengan masif.
Ia mengungkapkan, di masa lampau, empu dan pemesan keris pantang bertransaksi.
Nah, sehingga ketika muncul lewat media sosial sebagai suatu bentuk publikasi,
Sangat bergantung kepada supply and demand.
Atau hilang setara dengan luas 10 kali lapangan sepak bola Amerika.
Sisa luas dan kedalaman puncak es.
Saya akhirnya berjalan kaki sekitar 15 menit menuju lokasi wisata kuliner di Jalan Kebon Kacang.
Jadi ini sebenarnya kompleks pemakaman umum dan memang ini semakin siang kalau bisa dilihat semakin ramai sekali.
Tapi nggak apa-apa sih, jadi naik kan fisik aku.
Barangkali di tengah masyarakat kita sekarang nilai kebendaan atau materialistis itu menjadi nilai yang subur.
Semoga harapan yang tadi gencatan senjata ini benar-benar bisa meredakan.
Harga beras di Indonesia 28% lebih tinggi daripada harga di Filipina.
Dan mereka ngundang Persib sama Persis Women.
Secara umum perjalanan cukup menyenangkan.
Jam pertandingan untuk yang big match seperti ini kan sebetulnya selalu dilakukan pada jam prime time.
Menabrak kendaraan yang sedang berhenti di lampu merah.
Allah memberikan waktu kepada kita.
Kalau kita dari Ambon biasanya angin tenggara.
Ke tempat yang di mana kita mau berbuka puasa, atau ya itu tadi grab and go aja dari convenience.
Artinya dari sisi perusahaan-perusahaan yang masih terdampak.
Ya, sebenarnya kita punya pelajaran juga.
Mendatang, angka stunting nasional ada di bawah angka 14%.
Sehingga waktu tempuhnya agak sedikit lama.
Anda bisa cek langsung di situs yang berikut ini.
Bukan cenderung pahit maupun kesat.
Jadi sebenarnya kan kalau hewan-hewan mati itu langsung dikena es, sebenarnya di
Tapi kemungkinannya steak ini yang nggak kelihatan ini.
Di tepi permukaan es bahkan terbentuk danau kecil.

Bayangkan sekitar 49 km dan juga adem banget dan juga nyaman.
Tentu proses pembangunan serta mengisi rumah membutuhkan bantuan sejumlah tenaga ahli maupun profesional di bidang desain serta konstruksi.
Itu. I would say itu mind blowing buat aku sih. Itu I
Masih bagus ya. Sangat-sangat cantik, airnya pun.
Puncak gelombang akan terjadi dan terlewati jika akselerasi atau laju angka positivitas menurun secara konsisten.
Pada Rabu lalu, patung yang dibuat pada 2012 lalu, tepat 2 tahun setelah erupsi Bromo itu, dilaporkan hilang.
Dia menjelaskan tentang mantra bagaimana memasukkan keris pada warangkanya.
Mohon maaf nih di mobil nih, agak di tol jadi agak jalan pelan-pelan dulu nyari rest area.
Bank Dunia menyebut harga beras di Indonesia menjadi yang tertinggi di negara-negara Asia Tenggara selama satu dekade terakhir.
Di berita di kanal online gitu ya.
Yang bertanggung jawab melayani kesehatan 148 kepala keluarga.
Langganan yang memang ahli membuat oncom, kita datang aja ke situ, udah pasti enak.
Bisa menjadi efek jerah para pemilik PO Bus.
Itu seluruhnya itu para tokoh-tokoh masyarakat kita.
Kampung ini juga mempunyai kisah unik hingga dikenal dengan julukan Kampung Kungfu.
Diterima bagi Anda nantinya.
Baik itu di pendidikan ataupun dunia kerja.
Poin kalau nggak salah di kuarter kedua.
Mengelola keluarga. Saya kasih singkatannya tuh mother. Ada 6 aspek berarti ya.
Di mana seseorang yang organisatoris ya, organisasi itu dia berhasil manakala karirnya itu naik.
Jadi ini bisa dimanfaatkan, nanti akan berlaku mulai besok 27 April pukul 6 pagi sampai 29 April pukul 6 pagi.
Termasuk saat heli terbang sedikit menjauh ke sekitar Kartens.
Namun sayangnya antusiasme para orang tua murid ini.
Tanpa sadari ini solo, dia praktek solo.
Pada periode tertentu setiap bulannya, Viko dan tim kesehatan klinik Bajenta yang terdiri dari dokter, bidan, perawat, dan apoteker berkeliling ke 11 desa di sepanjang Sungai Seruyan.
Sebagai salah satu menteri baru di pemerintahan Jokowi gitu.
Gelombang kedua kita amankan dengan.
Ada yang bilang bahwa ini antek agen asing gitu.
Karena yang terdekat misalnya di masjid di Ansan juga.
BSA ini banyak sekali kegiatan-kegiatan.
Baru diberikan kepada pembeli.
Walaupun memang dampaknya belum signifikan.
Artinya Pak, ini kan kalau dari P3 sendiri kan mengusung Pak Sandiaga Uno untuk bisa menjadi cawapres mendampingi Pak Ganjar begitu ya Pak.
Tapi aku udah ngelewatin itu tuh dari aku umur berapa, 14 tahun.
Banyaknya korban, sekarang hampir 40 ribu di pihak Palestina.
Saya juga memungkinkan banyak para ahli, teman.
Lapangan di sana ya ampun bagus banget.
Yang disebut dengan trust deficit.
Anjing peliharaan atau memang anjing liar yang memang mungkin sekali ya terkena rabies.
Salah satunya adalah melelehnya glasier yang di Crayfield.
Mainnya juga quarter satunya pas lawan Korea rapi kalau gue ngeliat.
Kondisinya kala itu sudah sangat menyedihkan.
Jadi kalau mau sekarang misalnya hukumannya adalah degradasi ke Liga 3.
Selain manajemen dan juga kesigapan.
Squad sih mungkin kalau Abraham kan kalau misalnya emang bener di ban dan Perbasi tidak mengubah aturannya lagi.
Kedua, anjing membutuhkan waktu dan perhatian pemiliknya.
Namanya Bawah Reserve, yaitu resort yang sangat-sangat mendahulukan sustainability.
Lalu lintas hanya lalu lintas warga lokal saja yang akan berkunjung ke tempat-tempat wisata.
Dan itu juga apa namanya, JAF itu ngasih peluang-peluang yang lebih besar untuk kita bisa mencapai apa yang jadi ketertarikan kita gitu.
Setelah menyusuri tempat kuliner di Jalan Kebon Kacang ini,
Cuma ya presiden lagi ngurusin banjir, lagi ngurusin.
Hutan kolektif di Jatiwangi.
Ini pasangan presiden dan wakil presiden ini setelah diberi amanah oleh rakyat, ini dia mampu ya bekerja untuk menjawab tantangan bangsa Indonesia ke depan.
Mengaku kegagalan mencetak hat-trick emas di SEA Games akan menjadi suntikan motivasi baginya.
Buat teman-teman nanti yang mau ikutan ngobrol di sini, kayaknya enak di sini sebenarnya di Dunkin.
Keindahannya menjadikan Banda Neira kerap disebut surga di timur Indonesia.
Soalnya aku baru makan sedikit kelebihan aja naik berat badan.
Kaldera seperti kayak di Danau Kaldera Toba itu sekitar 10 lebih itu ada bukitnya, Mas. Di Sumatera Utara itu banyak.
Anda harus mencoblosnya tepat di sini.
Apa tuh Mas yang paling berkesan? Ada momen apa?
Tantangannya tentunya nggak cuma bagaimana mendapatkan menit bermain.
Sebanyak kuota yaitu 50 kursi.
Ada tukang listrik yang sedang mengutak atik listrik untuk hajatan.
Biar nggak ada proses memasak lagi dia.
Untuk melatih fisik dan pernapasan.
Tentunya kita nggak akan dapat-dapat bikin vaksin gitu kan.
Ahli gizi menganjurkan konsumsi kerang dibatasi satu porsi setiap hari.
Kalau dari secara angka nasional mungkin lebih rendah.
Karena memang keterbatasan lahan.
Berdasarkan keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 1371 tahun 2019.
Alunan musik dengan ketukan yang berurutan.
Mengatakan perubahan ini akan membantu mempertahankan dan mendidik para pekerja pendukung.
Jadi kita tunggu nanti bagaimana hasil investigasinya. Ini Kapolri lagi olah TKP, meninjau langsung ke TKP di Stadion Kanjuruhan.
Selama ini, warga mengkonsumsi air dengan merebus air sungai.
Tadi saya menarik sekali Anda katakan bahwa polisi tidak salah sama sekali di sini.
Pertama kali diperkenalkan di bulan Maret 2020.
Jadi keunikan, keberagaman itu nggak apa-apa.
Abraham 25 poin yang kemarin. Sekarang.
Baik di Israel maupun di Palestina, yang dominan adalah elemen yang setuju dengan konsep dua negara ini.
Kemarin Abu moto pas Korea ya, Bu.
Namun dalam jangka pendeknya hal ini mungkin memberikan dampak negatif akibat terdapat.
Ada tragedi namanya tragedi Hillsborough.
Ada ya waktu itu mungkin ada satu dua gitu.
Kekayaan atau properti-properti mewahnya.
Pada akhirnya, hal itu menjadi kebiasaan rutin dan Anna mulai mengundang teman-temannya untuk bergabung menikmati afternoon tea di meja yang dekoratif.
Dia meninggalkan lapaknya.
Bisakah Bapak kemudian memberikan pandangan Pak terkait hal ini?
Makam ini tidak banyak dikunjungi warga, bahkan sepi sekali.
Yang pertama adalah untuk presiden dan wakil presiden.
Persentase keterwakilan perempuan secara keseluruhan untuk 7 dapil di Kota Bandung mencapai 35,63%.

Ketiga ya kembali lagi ke squadnya.
Banyaknya korban yang berjatuhan disinyalir akibat gas air mata yang ditembakkan kepolisian untuk membubarkan kericuan penonton.
Itu sebenarnya Mbak Nizar ini tinggalnya di mana?
Lokasinya berada tepat di bawah Gunung Banda Api.